Nah, puncak sakit hatimu.
Cicilan KPR mereka pun bertambah menjadi 7,5.
Yang merupakan danau terluas di Papua dengan sejumlah pulau-pulau kecil.
Garnacho itu sucks mentalnya. Makanya.
I'm keeping an eye. But you know,

Kalau melihat pemandangan seperti ini setiap harinya.
Jadi jangan sampai kita wis ngoyo tanam ya, tanam kedelai.
Apa gini, diajaki teman.
Namun, lokasi ini hanya bisa dijangkau dengan sepeda motor karena jalanan yang sempit dan menanjak.
Atau kurs rupiah kita.
Pilihan-pilihannya kan, jenis-jenisnya.
Is that it's talking directly about how prices.
Yang kebanyakan adalah pekerja migran.
Berarti sejauh ini komentar dari masyarakat positif semua ya Bu ya?
Bandar Grise menjadi bukti jika keragaman bisa dipersatukan dengan harmonis.
Years old and they are very aggressive in the supported play group. Depends. Some of them, they got
Sehingga mungkin itu jadi pilihan choice orang juga untuk ngelirik ke tetangga sebelahnya.
Mereka punya FFBB, Federasi Prancis Basketball.
Kalau kita tunggu-tunggu ada informasi bahwa belum semuanya tiba di Lombok.
Yang penting network effect-nya meningkat.
Seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Pak Johan.
Untuk dharma siswanya itu.
Kalau kita bisa katakan itu Pak Presiden ini selalu berhasil sharing vision and making decision.
Anjir gue under basket gak masuk mulu.
Berkaitan dengan startup, khususnya startup games yang akan hadir di bulan Juni ini.
Ya, kalau nggak tesnya, TOEFL-nya.
Pada saat terakhir deadline serah terima, Bapak akan menerima unit sebesar luas yang Bapak beli.
Setiap minggu dari Agustus sampai bulan Mei.
Mengenai bagaimana orang tua.
Dari tiga distrik yang direncanakan sebelumnya.
Saudara Menteri Kesehatan yang telah menyampaikan pendapat akhir mewakili Presiden.
Proses pindah memilih bisa dilakukan sejak Juli 2023 lalu hingga 15 Januari 2024 ini.
Yaitu gerbang tol Cikampek Utama, itu yang menuju arah Trans Jawa.
Itu lebih memuncak. Sebelumnya itu yang setelah keluar dari KAI.
Kalau dilihat dari situs LPSE DPR.
Nah, pernahkah Anda membayangkan sarapan pagi itu adalah pakai kepala kambing?
Di mana fraksi Golkar, PDIP, PKB, P3, PAN, Gerindra menyatakan persetujuannya.
Nah, yang kedua sebenarnya kalau baca instrumen lain.
Ada beberapa nama yang memang disampaikan dari tokoh-tokoh religius begitu ya.
Ada dugaan terjadinya pelecehan seksual terhadap.
Jadi kan penghasilan saya bukannya berkurang lagi, emang kagak ada.
Kalau belum tahu semua, ya kan.
Yang hanyut, dan juga ada ruko atau warung-warung toko gitu.
Sangat mengedukasi ya, karena kan anak-anak zaman sekarang itu mereka lebih dekat ke mainan gadget.
Kami mohon bersabar untuk masyarakat untuk bisa menyesuaikan kembali lajurnya.
Penyakit FAM harus tetap diwaspadai.
Jadi semua pemain anak-anak akademi saya itu semua mereka latihan pakai masker.
Kalau awal-awal nih biar dia ngenalin baunya kita.
Dalam kondisi yang terbatas dan serba seadanya.
Petani kedelai Wartoyo Abdul Aziz mengaku telah membuktikan kelebihan sistem tanam ini.
Nah, yuk yuk yuk, sarapan yuk kepala kambing dalam bentuk kare dan juga aneka olahan jeroan sapi maupun kambing.
Cetat di Google apa pun, Safari, pasti temukan.
Itu paling serem sih. Iya.
Yang kedua berkaitan dengan ekonomi dan perdagangan.
Rapi banget, terus pakai pantopel gitu kayak, gila nih rapi banget nih bos nih kayaknya nih.
Biasanya, pengunjung datang ke New Selo untuk menikmati kesejukan udara pegunungan.
Terus dia bilang semuanya sedang ada masalah di internnya mereka gitu.
Ya dan ternyata akhirnya pas final ya terbukti gitu kan.
Pemain terbaik di Prancis dibawa ke sana.
Kalau Kahuripan itu relasinya Kiara Condong ke Blitar, lalu ada Kutojaya Selatan itu relasi Kiara Condong ke Kutoarjo.
Yaitu mengenai penutupan aplikasi.
Jadi kemudian banyak sekali orang yang terpengaruh dan melihat bahwa apa yang terjadi di sana akan terjadi di sini.
Jadi dalam rangka liburan anak sekolah, kita ingin menyuguhkan playground yang bukan hanya sekedar playground.
Ya kan, nggak ada yang sesuatu kita memulai sesuatu itu jadi instan.
Tak tak tak keluar main siapa ring satu siapa.
Karena ini pemenang tendernya ini juga mencurigakan.
Gue kerja keras banget buat nembak 3 point gitu.
Jadi perlu sebenarnya legislasi yang bicara soal illicit enrichment itu sendiri ya.

Dibangun sejak 1800-an, kawasan ini dulunya merupakan hunian para perajin kulit dan batik.
Karena ini kan anggarannya ada di puskesmas ya.
Jadi ya walaupun cuacanya itu 9-10 derajat Celcius.
Satu, satker dewan.
Yang bikin bawa pemain keluar untuk belajar.
Hal ini sangat lekat dengan tema pemulihan ekonomi presidensi G20.
Silakan penyedia yang mengelola 18.000.
Terus kalau di Asia juga.
Terus pelatih head coach kita itu Nugra Tugu.
Loh, merangga liwat sini.
Pemerintah Kabupaten Jayapura ingin kembali membangkitkan sektor pariwisata di Danau Sentani.
Ini kesempatan kita untuk menginternasionalisasikan Pancasila.
Education is so important. But this is an economic reform as well, because it's about boosting productivity.
Dia angkat bicara di Instagram itu kan.
Nonton basket. Waktu pulang udah ada mulai TV sepak bola.
kita tetap bisa peka untuk ngelihat apa aja sih sebenarnya peluang peluang yang ada di dalamnya
Wan, kita sekarang ke.
Ketika kita udah punya kayak apa ya, label, oh ini pemain terbaik.
Oke, sambil kita menanti kehadiran dari paslon 1, Anies dan juga Muhaimin.
Posko pengaduan tunjangan Hari Raya Keagamaan tahun 2024 hingga 5 hari sebelum Idul Fitri 1445 Hijriah.
Melakukan efisiensi secara lebih struktural, efisiensi baik itu dari sisi operasional.
Bermodal kreativitas dan mempertahankan kualitas, para perajin bisa bersaing bahkan membawa berkah bagi orang lain.
Dibatalkan undang-undang itu.
Nah, kita hari ini mau bahas apa nih?
Dalam lingkungan hidup, di dalam pendidikan, kemudian ibu dan anak dan sebagainya.
Misalnya Pak Anies baru-baru ini beliau ikut dalam suatu conference yang diorganisir oleh Foreign Policy Community of Indonesia.
Kalau kamu direkrut tapi nggak improve, nggak berkembang.
Seperti yang dikatakan oleh Ilwarsum Polri begitu.
Tim dan Dorna juga membawa alat sendiri.
Aduh, kayaknya nih gue bisa nih juara gitu waktu itu.
Sehingga di beberapa rute kita terpaksa mengurangi jumlah penerbangan karena pesawat-pesawat tersebut dipakai.
Dan misalnya kita tahu kemarin itu ada banyak sekali mobilisasi massa karena mau membela Pak Jokowi.
Ya, memang ada masalah waktu itu.
Tapi kekuatan di konservasinya juga kita nggak mau kalah gitu.
Nah, sekarang kita udah mau masuk ke ini nih, Bu.
Lingkaran Survei Indonesia DNIJA pada Kamis siang mengumumkan mayoritas responden tidak setuju dengan wacana tersebut.
Bulan puasa Ramadan di sana.
Mereka masuk sekolah itu, akademi itu.
Ya memang jelas gak menguntungkan, ya rugi.
Sehingga tidak boleh ada gap kaya miskin di Tiongkok.
Maka sekarang mulai kembali ke pendekatan yang lebih konvensional.
Enggak, ada aja nanti yang misalnya terbukti melanggar kode etik.
Dalam brosurnya, pihak penjual menjanjikan rumah sebanyak lebih dari 1.500 unit.
Acara yang dihadiri 17 para pemimpin negara juga sepakat mengutuk perang Rusia-Ukraina.
Terus ngomongin LA, apa kehidupan LA.
Jadi customer itu nggak kemudian ekstrim misalnya akan beli semua di offline gitu.
Untuk didengarkan keterangannya di dalam sidang terbuka.
Kasus seorang bapak yang membanting anaknya hingga tewas di Jakarta Utara.
Dan ini yang perlu dicermati kalau berdasarkan.
Yang saya ganti kan pelatih asing kan.
Ada via YouTube PDI Perjuangan dan juga via Zoom bagi para kader yang hadir.
Dan dua ini untuk ruang merokok.
Siapa yang akan menguasai panggung debat pada malam hari ini?
Dulu saya pemain tenis sama bapak gitu.
Nah, jadi yang tiga orang ini harus diyakinkan dulu.
Tambahin lagi, udah ada latihan dari klub kan.
Apa mix in bahasa with English.
Sebenarnya membayangkan audit kekayaan.
PLTH dari kincir angin dengan panel surya ini merupakan program pengembangan energi terbarukan.
Jadi tuh gue main basket tuh.
Jadi manajer atau pelatih. Iya.
Wah gila banyak ya.
Tapi kenapa nggak ada yang berhasil?
Mungkin di tahun ini juga akan banyak kejutan-kejutan.
Hal ini tampak pada turunnya luasan lahan pertanian dari 1,6 juta hektar.
Kebetulan ada satu kecamatan yang pada hari pertama ada kekeliruan atau ketidaksesuaian menu.
Kalau di Indonesia kan banyak sekali tempat restoran untuk buka bersama.
Nah, di Oslo kita akan ada buka bersama dan sholat tarawih yang kolektif bersama dengan masyarakat Indonesia lainnya.
Apakah ini pertanyaannya sudah ada dalam teks kah?
Dan Mas Imam ini kan sekarang juga masih aktif nge-ngonten kan?
Kalau di luar negeri mungkin bukan hal yang apa ya, bukan hal yang aneh karena mungkin banyak juga justru yang sudah menyiapkan diri mereka untuk menghabiskan masa tuanya itu di panti jompo.
Belajar gue gak bisa ngapa-ngapain juga waktu itu gue.
Baik, Pak, itu berarti artinya untuk teman teman muslim di sana, terutama yang di wilayah utara seperti yang Bapak katakan tadi,
Equality, allowing women to go back into the workforce earlier, allowing.
Wah, bukan main di Persib, udah sama Muhammad Salah kayaknya.
nof kamu sakit atau kamu lagi mens atau kamu lagi nggak enak badan gitu kok
Takut jadi fuckboy fuckboy gitu. Temen gue yang laki juga banyak.
Gitu ya, dibutuhkan waktu yang lebih lama.
Kemudian juga infrastruktur yang sudah termasuk diinvestasikan di sana, Bu.
Kemudian pengrajin, pedagang, itu harus dilibatkan semua.
Dengan judul Sri Asih.
Tapi selama proses penegakan hukum, pengawasannya juga kurang proporsional.
Kita sudah membayangkan, oh ya pendapatan per kapita kami nanti segini.
Zulfitriani menegaskan penanganan cucu tidak hanya satu pola dengan obat saja.
Kalau dari sisi pemilih misalnya itu juga sebetulnya relatif berimbang gitu ya antara perempuan dan laki-laki.
Nah, untuk di saat ini, di tahun ini yang akan kita hadapi bersama 3 hari lagi.
Nggak ada instan di situ, sama sekali nggak ada yang instan di sana.
Berat ya kalau ngomong sama saintis dua.
Proses pembuatannya adalah kulit kentang bersih harus direndam sebanyak 3 kali.
Nanti setelah Bapak Kepala BNPB akan dilanjutkan oleh Ibu Kepala BMKG. Dan terakhir mungkin nanti kami mohon kesediaan Bapak.
Yungto putusan MK gitu.
Selanjutnya, saya mencoba menaiki bus yang tidak memiliki sekat sopir.
Dan tentu berbagai organisasi punya hitungan yang berbeda-beda.
Aduh. Kalau orang biasa kan ya pokoknya panas banget lah gitu ya. Iya.
Ada beberapa langkah yang dapat dilakukan.
Muat media di mana pun masyarakat akan terinspirasi dan pemuda-pemudanya tidak hanya memanfaatkan smartphone-nya untuk hal yang tidak berguna.
Apakah rancangan undang-undang tentang kesehatan dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang?
Intinya rasa syukur yang luar biasa. Terima kasih kepada RU 4 Cilacap dan Politeknik Negeri Cilacap dan pihak-pihak terkait lainnya.
Kemudian ada lagi ADD, alokasi dana desa.
Karena memang pada akhirnya heat wave itu sangat dipengaruhi oleh daerahnya sendiri.
E-commerce ini sudah cukup tua ya, cukup lama ya.
Pun rata-rata segitu-segitu aja gitu. Kalaupun ada kenaikan, iya betul. Tapi untuk sebagai sebuah hit
Bagaimana kita menyiasati diri agar keluar dari kredit atau utang yang melilit.
Berarti dulu sama si Zola lu dilayanin terus dong?
10 shots on target belum tentu semua bahaya.
Saya akhirnya diberi kepercayaan sama Abah Soleh.
Atau kita sadar atau enggak, atau nih, wah ternyata kecil-kecil tapi kok jadi banyak gitu.
Yang mendukung, memberdayakan dan mewakili kebutuhan perempuan dalam tingkat pengambilan keputusan.
Dewan Transportasi Kota Jakarta (DTKJ) mengusulkan adanya kenaikan tarif moda Transjakarta pada April 2022.
Tetapi sebetulnya struktur biaya mereka melebihi daripada kemampuan mereka untuk mendapatkan pendapatan.
Nah, ini vicious cycle-nya ini bisa kita break atau gimana tuh caranya ya?
Apa yang terjadi? Bagaimana pengelolaan aset desa?
Kalau di sini pakainya kan kedelai lokal, kalau di luaran masih pakai kedelai impor.
Nah, itu besok kita akan periksa.
Virus flu tomat sangat menular melebihi virus COVID-19, namun tidak lebih berbahaya dari COVID-19.
Hebatnya lagi, ketenaran Seboen sebagai YouTuber ini tidak hanya dirinya sendiri.
Sekaligus mencari solusi permasalahan keluarga Anda.
Ya mungkin karena tujuan saya dulu dari awal bukan MVP, pengen bawa 5 juara gitu ITHB.
Kalau untuk ease of doing business kita buat.
Jadi dia kan selain tinggi. Cukup ini ya.
Kita ngebayar pelatih luar nih ya.
Mulai pick up game, 7 dari 7.
Sebagai agunan katakanlah untuk mendukung transaksi yang sah.
Kalau SMA 3 kan ya semua juga udah terkenal kan.
Sekitar 6 bulan gue udah gak kuat tuh, asli capek banget latihannya.
Saya post di media itu banyak yang tanya, banyak yang tertarik, itu ngopi di mana, Mas?
Apa-apa yang terjadi pada pemilu tahun 2024.
Ataupun ketika dia tidak lagi berada dalam perusahaan.
Masyarakat akan lebih sadar akan pentingnya konservasi hutan.
Apakah ada fakta fakta lain?
Kemarin aku juga ke sana pakai juga sih. Karena panas banget.
Jadi teksturnya tuh lebih lekat gitu.
Dalam siklusnya sendiri. Gerak semu matahari kan matahari makin naik ke atas. Pada saat bergerak.
Akhir tahun 99 kalau salah ya.
Kalau kamu pernah dengar nama Muhammad Rifki.
Kita ke ulasan tahunan olahraga. Jutaan mata tertuju pada gelaran Piala Dunia 2022. Pesta Akbar.
Seperti di depannya karena tidak biasa.
Nah, ini soal cuaca, lagi-lagi ini kan belakangan ini di Indonesia khususnya sedang tidak bersahabat begitu, Mas Andi.
Yang dapat dipesan para pemudik untuk keberangkatan periode 10 hari sebelum Lebaran.
Lucky. I'm not a legend.
Tentu pada awal awalnya tidak mudah, cukup berat.
Nah ini yang sebenarnya kita sih berharapnya semua secara transparan saja.
Tetap menjadi nomor satu, tetap menjadi perhatian kita.
Tugas di PPS, PPK, atau KPU Kabupaten Kota.
Al Ittihad, lu mau datengin siapa? Benzema, oke.
Cuaca cukup cerah sehingga para pendukung dari ketiga paslon juga bisa datang ke Istora Senayan untuk memberikan dukungannya kepada ketiga pasangan calon.
Ganjar Pranowo sebagai capres dari PDI Perjuangan.
Level junior, level senior, semua saya udah pernah.
Mereka tuh punya keunggulan masing-masing.
Tapi kita bergeser sedikit menuju ke Ganjar Mahfud begitu.
And when I'm running, I have my backpack on with the weights on. Wow. With the weights.
Wah, gila enak banget. 80%.
Tetapi kami mohon doa bagaimana kita menyelesaikan atau menyelamatkan korban-korban.
Tapi polusi secara spesifik tidak ya?
Atau cadangan lah karena dia murah, jadi orang bisa terima. Malaysia butuh waktu.
Dan ini menjadi hal yang istimewa sebenarnya tahun ini di sini.
Meski harga bahan bakunya melambung.
Yang paling penting, tidak menambah utang baru ya.
Termasuk juga di tingkat dunia yang istilah beliau tadi menyebutkan.
Tapi kalau kita bicara tentang skill sama cara mainnya.
Begini, artinya cenderung dikerjai, tidak punya kekuasaan.
Jadi kalau misalnya pasangannya tidak memberikan izin gitu ya, maka dia akan terkendala dua kali gitu untuk masuk ke dalam kontestasi politik.
Bahkan katanya di Jakarta sampai 40 derajatan kurang lebih.
Jadi kita modifikasi dengan ciri khasnya dari Saladin kayak gitu.
Bisa loh anak-anak kita ini juga meraih cita-cita yang lebih tinggi gitu ya.
Jadinya tapi seleksiku ada yang di Montpellier, ada di Lyon.
Ya, jadi selama ini startup itu kan ini usaha baru.
Jadi udah gak usah gue tanyain lagi.
Akhirnya yang terjadi sama aja, walaupun hasil produksi tinggi.
Meski baru pertama kali mengikuti ajang ini, ia juga ingin mempromosikan Indonesia sebagai destinasi bagi pecinta motor adventure.
Rekan-rekan media, pertanyaannya kita hold dulu.
Sejumlah pihak, mulai dari akademisi, masyarakat sipil, hingga Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Nah, dia tuh tembakan 3 point-nya luar biasa banget.
Dan bangunan sejarah seperti ini sangat bagus kalau misalnya kita.
Ini untuk memacu dia supaya dia memutar.
Apalagi kalau pecinta pedas, auto ngiler sih.
Ada yang 10 sampai 12 bulan, Ibu.
Ya, ini kita agak throwback sedikit nih coach nih.
Dan ada 6 titik lainnya.
Dunia emosional anak mereka.
Pasti ya banyak pertanyaan soal itu ya.
Terutama dari segi efisiensi transfer.
Sebenarnya kekhawatiran publik soal penyakit pneumonia misterius ini cukup beralasan ya.
Kemudian yang terakhir kita juga sudah dengarkan.
Apakah pendukung dari ketiga pasangan capres, ketiga pasangan calon sudah banyak yang hadir di Istora?
Sehabis bermain, saatnya mandi.
Tapi kita sebenarnya ingin mendorong hal yang lebih luas.
Kemudian kami mendekat ke masyarakat, ke grassroots.
Ya, kebetulan gue kenal.
Atau sektor-sektor yang terdampak dengan tutupnya layanan e-commerce ini.
Kalau gue inilah Inggris Indonesia, gue campur Sunda dikit lah ya gue ya.
Oleh majelis yang berbeda, artinya 4 orang.
Penyesuaian tarif listrik akan dilakukan jika terjadi perubahan terhadap realisasi indikator makroekonomi.
Antara caleg perempuan dengan organisasi masyarakat sipil.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kemudian tenaga gizi, dan vendor.
Berarti lu bareng Sultan gitu gitu ya?
Jadi di keluarga saya itu dari ayah, ibu gitu, wah mereka tuh, dan mereka jagoan.
Baik itu dalam bentuk serikat, asosiasi, maupun bukan, untuk mendapatkan masukan dan cari cara sebaik-baiknya.
Untuk transportasi di Jakarta itu sejauh belum ada interkoneksi dari
Ngomongin cederanya Firdan panjang banget gitu kan ya.
Saya beralih mencoba makanan lain yang juga disajikan di dalam klepot.
Nah, salah satunya yang dipengaruhi adalah isu-isu.
My God, I'm like, I'm really.
Yeti diberhentikan oleh perusahaan tempatnya bekerja.
Dari rumah, kalau.
Di bid sama Chelsea lebih tinggi daripada Barca.
Nah, terkait dengan siapa saja perwakilan partai politik yang sudah hadir, kami mendapatkan informasi bahwa nanti Ketua Umum dari PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri tidak hadir dalam debat ketiga pada hari ini.
Yang terbaik, cowok sama cewek.
Al Ettifaq atau apa yang beli Gerrard.
Kalau sampai saat ini pemudanya.
Jadi di tiga klub yang berbeda saya itu juara. Yoi.
Nah, di situlah para analis kemudian lebih mengarahkan.
Jadi lebih bebannya di basket ya itu.
Jadi cukup lama juga.
Berpose sejenak Anies dan juga Muhaimin di depan pintu Istora Senayan Jakarta.
Proses pendinginan pun masih dilakukan dengan sederhana.
Kalau di Hong Kong ada atau tidak sih pernak-pernik atau ornamen Ramadan yang dapat ditemui?
Nah, jadi Kobe salah satu aktornya untuk.
Awas dulu, jangan ditendang dong bos, sabar.
Tetapi rumah dan ruko yang mereka jual.
Jadi di tenda-tenda itu bisa semuanya terlayani.
Rasa itu yang akhirnya memutuskan saya untuk pensiun.
Kalau misalnya saya minum obat dokter dan dikombinasi dengan jamu itu.
Jadi menurut saya kok dampaknya sih nggak begitu dari sisi penjual dan dari sisi penjual ya.
Salah satu hal yang sempat kita suarakan.
Memasuki wahana, saya langsung disambut.
Lu tidak melanggar regulasi, apa itu local pride, local pride?
Sudah 3 tahun menggeluti bisnis rumahan sejak awal pandemi.
Rata-rata kuda di sini berbobot 300 sampai 500 kg.
Kegiatan ini juga berfungsi untuk mendekatkan kuda dengan sang groomer.
Malam ini kita berbincang dengan Direktur Utama Mandalika Grand Prix Association, Priandhi Satria.
kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Penyakitnya apa aja sih sakitnya seperti itu.
Kami sendiri sudah berkoordinasi dengan pihak Dona dan FIM.
Biasanya tuh gedung ini dipakai buat syuting, syutingnya itu syuting-syuting horor juga.
Bisa sampai ya apa ya dampak-dampaknya untuk manusianya.
Nah, tapi Chen, ini di Kalem Kudus ini nyambung sama pertanyaan kita selanjutnya.
Wouldn't think I will play for like a pro team, man.
Dari Agustus kemarin dia udah kuliah. Oke.
Justru yang sering kali rawan ya.
Itu kan sebenarnya kan saya masih bisa bermain, sangat-sangat masih bisa gitu kan.
Yakni periksa payudara sendiri.
Nah, di samping kepala desa sudah mendapatkan penghasilan tetap, itu ada yang luar biasa, yaitu adanya DD, dana desa, Bu Sri.
Orang Surabaya menamakannya rangin.
Lumpur setinggi 1 meter.
Punya karakter untuk tidak tengok kanan, tidak tengok kiri.
Tarif yang masih sama yakni sebesar Rp350.000 untuk paspor biasa.
Dari sekolah atau ya dari sekolah nggak ada program latihan sama sekali ya?
Ala apalah itulah dikasih juga.
DPR rekomendasinya cukup jelas dan menyelesaikan persoalan-persoalan.
Kata bengkok desa di masa lalu.
Atau menjadi partai oposisi pengawas pemerintah.
Sampai hari terakhir. Nah, kalau MU lain cerita lagi. Si Rangnick di masa-masa terakhir dia bilang ini.
Saya ingin ke Mbak Delia kembali.
Seolah-olah membatasi gerak ASEAN di perairan mereka, ya perairan nasional mereka saja.
Sementara bacang ketan ayam dijual Rp13.000.
Periode kerja anggota parlemen.
Agar tetap eksis, Sadra menerima permintaan motif dari konsumen dan mengikuti perkembangan motif di pasaran. Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Gianyar, Bali.
Dokter, ini yang jadi pertanyaan dari masyarakat juga.
Dapat pelajaran banyak lah ya dari dia ya pasti ya.
Ya pemainnya waktu kita ambil yang udah lumayan bagus tuh cuma Denny mungkin, Denny Sumargo.
Jadi belinya berapa hari sebelum biasanya?
Dan saya kira mereka punya toko di berbagai tempat itu gitu ya.
Kemarin di Bangkok ya Wen ya, suhu itu maksimal Ya.
Kita juga keluar tidak berkeringat ya.
Dan musim ini nambah jumlah pemain asing di satu klub ya?
Seperti mulai menggabungkan beberapa rempah lainnya dalam satu minuman.
Kalau untuk konteks di basket ya.
Dia butuh waktu 6 bulan untuk recovery memang.
Emang ya bisa dibilang itu emang kalau sekarang emang Soverdi dibilang emang sekolah basket.
Keluar dari Istana Batu Tulis Bogor dan yang seperti disampaikan oleh Diana tadi.
Selalu saya turnamen saya ikuti pasti juara.
Lalu bagaimana sebenarnya dengan kegiatan masjid selama Ramadan di sana?
Jadi di ke mana aja saya akan datang untuk belajar.
Ia berharap bahwa kontestasi.
Berarti simpelnya panas yang lebih ekstrim daripada biasanya gitu ya.
Mengatur pemerintahan begitu ke depan.
Kendaraan yang melewati lalu lintas Jalan Tol Jasa Marga Group sendiri.
Provinsi atau UMP 2023, buruh dikejutkan dengan pernyataan sejumlah pengusaha bahwa badai ancaman.
Tetapi misi utama saya itu kan untuk menumbuhkan rasa minat petani itu.
Tapi secara leadership Yuda belum. Iya.
Dengan cara kita memijit itu bisa banget.
Dan mulai dari situ kita grafiknya langsung naik.
Dan yang non balapnya ini ya persiapan pembuatan area parkir yang lain-lain.
Kemarin sih Karafuru ya benar-benar booming banget.
Kekuasaan pada masa Orde Baru yang tidak terkendali menjadi salah satu alasan dibalik amandemen masa jabatan presiden.
Berapa banyak sih kemudian upaya penyelidikan di KPK begitu ya.
Gue ya 2 tahun menurut gue waktu yang cepet lah kalau buat.
Akhirnya bersama gue Vincent Manahem kembali lagi.
Kalau Anda ada di Oslo, ya tetap ada maghrib.
Namun sayangnya tidak semua para pemilih dapat menyalurkan hak suaranya semudah ini.
Kemudian kita lihat ini ada Ketua DPR RI Puan Maharani yang baru saja melintas dengan iring-iringannya.
Spesial kepada para penumpang maupun surprises surprises yang akan kita berikan kepada penumpang itu.
Menitipkan lansia di panti Werda.
Silakan berbeda pendapat keras.
Prinsip-prinsip yang diagungkan di dalam ASEAN Charter dan juga UN Charter.
Nah, faktanya hari ini kita sama-sama melihat.
Kak Adi akhirnya pindah ke PJ dengan paket komplit lah sebenarnya ya.
Juga jadi modus yang kerap kali kita lihat di hari ini.
Catatan sejarah kekuasaan yang tidak dibatasi yang
Programnya menurut saya itu.
Jajaran sudah tadi menguliti sedikit soal tema-tema di geopolitik dan juga hubungan internasional.
Ini bukan bencana yang hari ini.
Gak terlalu banyak pemanasan kayaknya.
Tapi lebih dilihat, lebih diperhatikan gitu.
Enak juga sama variasinya tuh banyak.
Gue juga diundang sama Abbas Talk nih.
Saya tidak melihat ada kata kunci PBB itu di dalam visi misi.
Kan kalau di internet banking itu bisa ya kita lihatnya 12 bulan terakhir gitu.
Pencitraan sebenarnya, tapi apa salahnya?
Ntar kita kabar kabarin aja, Kak. Oke.
Karena dapat berkembang menjadi ganas.
Ya, yang pasti kan apa namanya kan, saya selalu belajar ya kan dari
Nah, mitigasi yang dilakukan oleh pihak panitia dan lain sebagainya begitu terkait dengan cuaca bagaimana?
Anda sudah menyinggung terkait dengan harga mobil listrik yang cukup tinggi.
Mrs. Powles mengatakan bahwa selama 17 tahun bekerja di CMRC.
Pada saat kita membuka program Breaking News Pidato Kenegaraan ini.
Namanya akan makan semuanya gitu.
Nah, ini yang mungkin bisa jadi masalah bagi kesehatan.
Selamat malam Mbak Faiza, apa kabar?
Ada alternatif yang lebih murah.
Dia sempat cerita katanya ITHB sebenarnya nggak kayak UPH yang setiap hari sehari bisa 2 kali latihan gitu kan.

Kalau kita bicara soal itu. Satu, dia bicara soal placement, dua, bicara soal layering.
Satreskrim Polresta Magelang terus melakukan penyidikan intensif terkait kasus pembunuhan anak meracuni keluarganya.
Cuman si Yuda maruk gitu.
Lu umur 16 17 pun lu punya hak untuk ngomong.
Kepincangan kebijakan terjadi karena miskinnya kolaborasi antar lembaga terkait.
Kami juga sudah distribusikan.
B-Boy kan 2015 sama 2017 ya? B-Boy kan?
Waktu itu karena atlet DKI jarang banget yang punya tinggi badan waktu itu.
Beberapa pengguna lebih memilih menggunakan transportasi umum di Jakarta.
Kesempatan yang sama, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan terdapat perubahan.
Tetapi juga secara kualitas terus mengalami peningkatan seperti itu, Mbak.
Bahkan permainan layang-layang sering dijadikan ajang lomba dan festival.
Masuknya praktik suap gitu ya.
Dia ajak saya keliling juga, kata dia emang udah mau jadi kan.
Yang menerima atau menggunakan.
Nah, 18.000 itu untuk apa saja?
Ini diberikan peran yang lebih ya dalam menggarap atau mengelola pasar.
Iya, makanya jadi waktu si Koriki bilang tuh
Nah, dari situ kan kita dari tahun ke tahun saya kerja terus.
Senilai 43,5 miliar rupiah sudah diputuskan.
Udah mempersiapkan diri dengan baik semuanya.
Menyisihkan uang dari jerih payahnya.
Itu pun sudah teridentifikasi memang hilang dan tidak ditemukan lagi.
Iya. Kebanyakan nonton Steph Curry.
Bang, mau dikasih yang ini kan betul ya?
Service, security, dan services itu tidak ada yang berbeda.
Deputi didampingin berapa orang begitu.
Slip behind in terms of their overall earnings.
Nasi kucing sudah mulai dikenal sejak era 1970-an.
Jadi pada pemesanan berikutnya.
Agar sang kuda tidak stres dan dekat dengan Anda.
Dan minuman yang disajikan juga cantiknya dan terlihat lezat ya.
Pencegahan krisis iklim serta program net zero emission yang semula ditargetkan pada tahun 2060.
BKS ini. Dalam sehari, warung yang buka mulai pukul 9 pagi hingga 9 malam ini bisa menghabiskan
Kebiasaannya mengkonsumsi makanan junk food.
Kepada para pecinta salawat Nabi Muhammad.
Sebenarnya sekarang paradigmanya banyak orang tuh mikir.
Logonya saya juga bikin. Semuanya dalam.
Untuk bisa diperkenalkan ke beberapa kota dan termasuk juga beberapa negara.
Ataupun mungkin dengan pertemuan ketua umum partai-partai lainnya itu sudah dilakukan.
Posko ini berkomitmen melakukan langkah-langkah strategis untuk membantu masyarakat dalam memperoleh THR.
Satu dekat rumah, terus tempatnya enak lah buat.
Season tapi sangat berkesan gitu kan. Yoi. Iya.
Jadi misalnya DPR berpendapat A.
Ini legendnya legendnya lagi, Chen.
Walaupun pihak pengembang berjanji mematuhi putusan homologasi bahwa penyerahan unit dilakukan paling lambat pada 2000.
Menjadi ancaman yang paling nyata bagi manusia dan makhluk hidup.
Waktu itu profesionalnya 91 berarti ya?
Ya, Mbak Ayu, kami minta kerjasama juga dari pihak masyarakat gitu ya.
Saya bingung. Jadi kan, aduh, kenapa harus mempermasalahkan satu orang ketika kita terlalu fokus sama satu orang kan, yang empat lain tuh sebenarnya hebat-hebat juga.
Tetapi seharian kita lihat tadi ada juga warga masyarakat.
Di Solo itu gak ada nama.
Dan jenderal besar pertama di republik ini dilahirkan.
Tapi juga pada saat yang bersamaan kami ingin minta maaf bahwa kapasitas kita belum selalu mencukupi.
Dan sesuai ketentuan undang-undang.
Dan ternyata yang harus kita lakuin adalah pertama minum lebih banyak.
Kesimpulan penyelidikan sudah diserahkan ke Kejaksaan Agung.
Terus kepercayaan dari tim, terus juga dari Mas Erik gitu kan.
MU di zamannya Ole melakukan itu.
Non serviceable itu artinya pertama dilarang terbang oleh misalnya oleh pemiliknya dalam ini lessor.
Memanage, kan belajar memanage dari situ.
Lu udah dari tahun berapa Trans?
Terkenang sekali itunya dia apa.
Tuh gue seneng banget main sama cewek gitu jadi waktu itu tuh.
Cuman namanya olahraga permainan pasti ada ini.
Karena bonding atau kedekatan ya kan.
Ada KRL, MRT, Transjakarta, serta LRT yang sudah terintegrasi dan juga harganya terjangkau.
Namun kata merdeka tidak hanya berkaitan dengan pendudukan suatu bangsa terhadap bangsa lainnya.
Kita sih sebetulnya mendorong ada 4 isu.
Untuk menjelajah kawasan Bandar Grisse, kita bisa bergabung dengan Tur Bandar Grisse yang dikelola oleh Pokdarwis atau Kelompok Sadar Wisata Bandar Grisse.
Kalau kita melihat koalisi PKB dan juga Gerindra merupakan dalam tanda kutip president's man begitu.
Berarti ada persoalan utama soal mental pemain.
Nah, itu belum bisa disebut sebagai heat wave gitu.
Tidak tidur. Ia sudah berobat ke rumah sakit dan pengobatan alternatif. Namun hingga kini belum
Track improvement yang kami bagi menjadi perbaikan curbs dari curbs yang reguler menggunakan curbs Misano.
dan network effect itu kecenderungannya
Tapi kalau secara umum di kalangan tech company.
Seni yang Islami tidak punah.
I tried twice, and then the second one I
Itu pemain terbaik di Amerika, di negara.
Supaya dia nyaman, supaya dia kenal sama kita. Oke. Ini.
Selain kemudian didorong sebagai kewajiban dirjen ya.
Saya membuat konten yang bermanfaat.
Dapat memicu terbentuknya benjolan pada payudara.
Sejauh ini bagaimana tanggapan dari masyarakat?
Sanak saudaranya ingin membantu semen, membantu keramik, bisa juga ditambahkan di situ.
Saya sih melihat kalkulasi untuk mendukung pemerintahnya lebih besar.
Jadi memang campurannya berbeda.
Berarti menyerahkan saja begitu kepada vendor ya?
Kalau hasil percobaan saya dengan teman-teman, kami sudah melakukan beberapa kali tes di track ya.
Mengubah secara formal peraturan KPU.
Itu udah memang udah sibuk juga dengan itu.
Bahwa ya apa banyak yang tidak konsisten, banyak yang tidak menepati janji.
Konfirmasi dan kita analisa lah.
Dengan memasukkan amar putusan MK.
Jadi asumsinya tentu lebih banyak orang gitu dalam struktural di Kementerian Keuangan yang mungkin saja terindikasi punya harta kekayaan yang gelap.
Oleh para politisi anggota parlemen perempuan di periode 2024.
Karena yang penting itu juga masyarakat itu bisa dapat arah gitu loh.
Ya, kebetulan memang saya memang lahir di keluarga yang giant. Raksasa.
Termasuk juga motif sebagainya itu dibuka.
Apakah yang ditemukan bertambah?
Nah, jadi ada yang namanya kalau kita menggunakan kendaraan listrik itu yang namanya range.
Untuk Anda yang baru pertama kali ke tanah Papua, seperti saya nih,
Here at Garuda Wisnu Kencana. In Balinese mythology, this statue depicts
Tapi yang sangat penting adalah tim besar itu harus entertain.
Menko PMK Muhajir Effendi menyatakan hingga kini pemerintah belum menetapkan lokasi relokasi depo bahan bakar terbesar di Indonesia tersebut.
Ya, jadi untuk titik-titik yang harus diantisipasi gitu ya.
Karena disuruh operasi buru-buru tuh ngejar PON-nya.
Orang tuh menjadi seperti anak-anak.
Menurut aku sih kurang setuju ya, karena dengan harga yang tarif yang sekarang itu udah lebih worth it.
Namun sesekali mereka datang kembali ke lokasi wisata ini.
Jadi kalau kita total semua dampak tadi,
Kemudian Bapak Ganjar dengan cara lain.
Sementara untuk bumbunya lebih lama.
Gangguan kesehatan seperti infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA.
Dan teman saya Dila sebagai kamerawati dan Gofur sebagai editor sekaligus BTS.
Para peserta Dharma Siswa itu.
Karena memang untuk bursa cawapres sendiri ini cukup banyak, mulai dari nama Ridwan Kamil yang sudah bergabung di Golkar, kemudian ada Khofifah Indar Parawansa, kemudian juga ada nama Imam Besar Masjid.
Menggunakan jaket ala-ala Top Gun.
Meski belum sadarkan diri usai dianiaya Mario Dandy pada 20 Februari lalu, David menunjukkan perkembangan yang cukup baik.
Doang empat besar. Kalau fans MU main itu kan fans Tsunami Trophy. Tiap tahun denger ya Tsunami Trophy, Tsunami.
Bukan pelatih biasa-biasa aja.
Tujuannya adalah agar seperti yang budgeting idealnya ini.
Tetapi mereka punya kendala-kendala modal sosial gitu ya.
Kebijakan-kebijakan yang menjadi PR bagi para alat perempuan nantinya.

Grind, like you guys grind right now, you
Harapan kami ya, terutama saya sebagai ketua pendiri.
Ini kira-kira berapa penonton kapasitasnya ataupun targetnya?
Merupakan sinergi antara Kementerian Pertanian.
Itu ada sebulan lebih kan Bapak?
Pasar yang dijangkau pun semakin luas.
Meski tanda larangan menyapu uang terpampang, para penyapu uang ini mengaku nekat lantaran tergiur dengan besarnya rupiah yang bisa diraup.
Dia juga banyak mengikuti dan memenangi lomba yang mewakili sekolahnya.
Ketidakmampuan orang tua dalam menghadapi tekanan ekonomi dan masalah rumah tangga lainnya.
Di hadapan petugas, tersangka mengaku selain sakit hati lantaran harus membiayai hidup keluarga usai ayahnya pensiun.
Ragam kuliner tradisional menunjukkan eksistensinya hingga keluar daerah.
Bahkan mungkin satu hari itu tidak ada omongan antara anak dan orang tua.
Baik roda 2 dan roda 4.
Bagi apa namanya, katakanlah masa depan Cak Imin dan PKB.
Jadi mau diarahkan seperti kayak produknya UMKM.
Kalau misalnya mau moodnya mudik hari itu, hari itu gitu.
Selamat pagi Prof, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Jadi zaman itu pelan-pelan banget kan.
Memang kembali lagi faktor heat wave itu kan karena faktor iklim dan cuaca ya.
Sekolahin anaknya bayar ya, bukan beasiswa.
Latih timnya pasti, tapi bakat kita cari, kita ambil.
Akan berdampak kurang baik bagi tubuh.
2002 deh, kalau kita ngomong dari dulu, dari zaman Wenda, Amin, Faisal.
Kalau bapak sekarang orang tua aku suka lari.
Namun jika nasi ingin dipisah, seporsinya Rp50.000 lengkap dengan minumnya.
Biasanya penyakit yang lazim ditemui pada kuda.
Anggaran dari UNHCR yang terbatas.
Nah, emang nenekku yang dia yang bener-bener ya.
Meski begitu, daerah ini juga dikenal sebagai penghasil knalpot kendaraan bermotor.
Apa ya? Jadi ngelihat buat pengamat-pengamat basket tuh kebuka lebar ya, benar gak sih?
Pertelaan harus diajukan untuk pembuatan akta pisah yang merupakan syarat terbitnya sertifikat hak milik satuan rumah susun bagi konsumen.
Artinya aliran duit yang itu menjadi kayak aliran darah nyawanya startup digital itu tiba-tiba dihentikan.
Itu harus dimasukkan ke situ dulu itu loh.
Nah, jika Gubernur NTB menyatakan siap dalam menghadapi gelaran World Superbike di sirkuit Pertamina Mandalika Lombok pada 11 sampai 13 November.
Pak Kuncoro, kami coba jelaskan berbagai upaya yang akan kami lakukan ke depannya.
Setelah sidang penundaan kewajiban pembayaran utang atau PKPU Meikarta pada akhir 2022.
Itu bisa jadi pengguna jalan yang dari arah Bandung.
Tapi kan itu hanya paling mungkin diadakan satu kali dalam satu bulan.
Biasanya nanti dari lembaga-lembaga swadaya.
Sedikitnya 3 RT dan 160 kepala keluarga dari RW 1 Rawabadak Selatan terdampak kebakaran.
Daripada dijual murah, keduanya pun mencoba menjadikannya sebagai kerupuk sejak tahun 2016 silam.
Banyak yang harus disesuaikan dengan pasar.
Nah, ini kan ada 6 pemain diaspora nih yang dipanggil.
Ada pisang wijen dengan taburan gula merah.
Ketidakmampuan Anda mengendalikan situasi.
Yang lain tuh mereka bermain tenis, main sepak bola, semua olahraga.
Tapi apa ya dampaknya bagi kesehatan?
Sehingga butuh waktu 2 jam agar kedelai benar-benar matang.
Dan memanfaatkan lahan tebu petani untuk tanam bule.
Sekaligus juga ini juga yang melatar belakangi adalah adanya deklarasi kemitraan ekonomi komprehensif.
Kemudian itu berarti sore rame-rame itu ya.
Kan bisa di beda-beda kan, semua tempat, semua kampus, semua sekolah kan beda-beda ininya.
Keterwakilan perempuan dalam dunia politik ini diharapkan dapat mendorong kebijakan.
Mungkin nanti kalau kembali ke Indonesia bisa di-recook kalau misalkan sedang kangen dengan Hongkong ya. Nah.
Bagi Andri, restorasi film bukan semata bisnis.
Kita udah membahas mengenai heat wave dengan Kak Yudis.
KBRI?
Berarti ini merupakan angin segar ya bagi restrukturisasi di Garuda Indonesia.
Karena saya nggak punya ilmu di dalam kesehatan.
Sejak pertama buka, wahana ini tidak pernah sepi antrian.
Saya kira semangat dari Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2004.
Kan Fred yang pemain MU itu.
Merasa lebih mudah berkomunikasi dengan presiden daripada mungkin dengan kami-kami.
Di MotoGP Mandalika Maret lalu mampu 63.000 penonton.
Jadi artinya gaya hidup penyelenggara negara lagi-lagi harusnya tidak hedonis gitu ya.
Pembersihan dan perendaman kedelai dilakukan secara manual.
Child to feel on edge a lot of the time and to see more threat around them.
Ketika saya menjadi pemain paling muda di PON, final di PON 2016.
Ekspresi kekerasan kepada anak akan cenderung meningkat.
Saya nggak peduli Bapak mau jual.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Tidak ada zat tambahannya.
Hal yang biasa dilakukan pada tahap awal konstruksi.
Terdapat dua sumber protein hewani yang berbeda.
Bagaimana 10 tahun sebelumnya 2000.
Menjadi oposan, menjadi oposisi.
Kami bahas malam hari ini bersama Yuswo Hadi, pemerhati marketing.
Di sekeliling kita aja banyak persoalan yang harus diangkat lewat film.
Dan konsumen mendapatkan surplus di situ.
Karena presiden kita ini menghendaki keterbukaan ya, informasi sejauh sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Pertama, jalin komunikasi dua arah dengan pasangan.
Ya itu seru untuk fansnya aja.
Jadi nggak usah sulit-sulit lah hukum itu.
Saya akan ke Toped atau akan ke Shopee gitu.
Nah, jadilah dia varian kulit kentangnya Saladin.
Kordeng, berapa juga itu.
Ya, jadi itu substansi yang akan kami nilai nanti.
Dan untuk mengetahui penanganan banjir bandang Tanah Datar Sumatera Barat, kita langsung tergabung dengan Bupati Tanah Datar Pak Eka Putra melalui sambungan daring.
Karena kan kalau big man kan dituntut.
Berarti lu kapan tuh ke Perancis? Desember ya atau kapan?
Bahkan mengungkit bahwa sebelumnya PDIP pernah 10 tahun juga sebagai oposisi.
Sebagai rumah bagi beberapa burung endemik.
Dengan menu utama jamu godong, saat ini sudah ada 6 cabang.
Dilakukan dengan mesin yang lebih modern.
Nah, kemudian pada abad ke-18 Ngabehi Pamerden itu memindahkan ke Purbalingga.
Baik itu dari undang-undang maupun dari Perpres.
Selain itu, Kementerian Ketenagakerjaan Republik Indonesia juga membuka posko pengaduan secara daring.
Untuk rengginang, mereka mampu memproduksi 50 hingga 100 kg perharinya.
Sebanyak 1,6 juta tiket kereta api jarak jauh pada masa angkutan Lebaran.
Tanah bengkok desa itu sebetulnya bisa ditiadakan.
Wira sama pilihannya karena ini cuma satu kan di Bandung.
Meski ada yang merasa kesulitan, namun anak-anak tetap menikmati semua wahana permainan.
Dan segala hal, segala hal.
Di kampus, lalu di mall dan sebagainya.
Respon paling pertama orang adalah pasang AC gitu kan. AC.
Ayo, statementnya apa dong? Statementnya dong.
Jadi kita bisa membayangkan seorang presiden membawa itu ke dalam sidang tahunan MPR gitu.
Kita tidak bisa begitu mendengar apa yang disampaikan oleh Prabowo begitu ya.
Ngirim kayak video video Ya gitu. pertandingan lu gitu gitu.
Bagaimana konsumen jangan terjebak oleh gimmick dan juga bagaimana iklan-iklan pelaku usaha bahwa ini rumah ini murah.
Nah, kalau kita bicara soal refleksi di pemilu 2019 dan 2024 gitu ya.
Mungkin Daniel Wenas tuh ya yang istilahnya dulu, ya istilahnya mentor gue lah dulu tuh.
Kalau undang-undang bertabrakan dengan Undang-Undang Dasar.
Seperti yang dirasakan oleh wanita satu ini.
Jadi artinya sebenarnya penting begitu Mas penelusuran aliran dana ini.
Jahat ini untuk menempatkan dana yang dihasilkan dari suatu kegiatan tindak pidana ya.
Meskipun banyak sebenarnya teman-teman yang lain tuh jago.
Atau juga menggunakan simpanan tunai ya.
Males gitu loh mendiskusikan substansinya.
Untuk bisa melakukan penandatanganan.
Terkait bagaimana mereka bisa survive karena pastinya di sana banyak tenan-tenan yang sudah beroperasi.
Yang kami maksud sinema gerilya adalah layar tancap.
Lokasinya di mana aja kayak gitu. Oke.
Ya mungkin dari sananya melihat juga kualitasnya juga dari Purbalingga itu udah sangat baik.
PT Kereta Api Indonesia memprediksi puncak arus mudik Lebaran.
Main di Prawira.
Ataupun kalau saat ini, Mas, momentumnya sebenarnya penting untuk mendorong segera RUU perampasan.
Tergantung jarak yang ingin ditempuh.
WMO bilang bahwa misalkan kenaikan 5 derajat paling enggak selama 5 hari berturut-turut.
Di pemilu 2019 lalu, Puskapol itu melakukan studi ada sekitar 40% dari perempuan yang terpilih gitu.
Seberapa impact-nya, Mas Yuswo?
Oh, itu nanti sore jam 3.
Beberapa tahun belakangan ini karena pandemi.
Jika menurut Anda Caimin ini mendapatkan posisi.
Jadinya pas mereka naik divisi susah.
Rumput-rumput yang kering itu kan mudah terbakar kan. Ya.
Karena biasanya modusnya seperti yang tadi ada.
Kemudian Puan Maharani dan juga Presiden Joko Widodo.
Itu juga memang heat wave, kenaikan suhu yang kita alami di Indonesia ini memang masih normal, masih.
Berdasarkan hasil survei CSIS, Ganjar berada di posisi teratas dengan elektabilitas 33,3%.
Jadi nggak bisa terlalu kita atur ya.
Karena mencegah penularan. Itu sudah sejak 2020.
Yaitu sebanyak 3,3 juta tiket.
Dan tentu saja minum dengan minuman kesukaan saya.
Kalau seandainya ada tiga gagal, tiga masuk, ada kemungkinan dia panggil lagi.
Atau bagaimana pengelolaan dari penghasilan dan juga.
Kita lihat juga di belakang saya kendaraan-kendaraan ini juga sudah tampak mengantre.
Peningkatan penyakit pernafasan secara nasional terutama menyerang anak-anak.
Ini sebelum kita masuk ke games nih, ini gue ada nih sih, ada pengen nanya ke lu.
Tapi nama Mencos sudah melekat di masyarakat.
Dari tiga pemain ini satu cabut, Granit Xhaka.
Phil Jackson sukses kalau nggak ada maupun Kobe Bryant atau Shaquille O'Neal, ya kan? Iya. Terus, apa namanya?
Popnas wakilin sekolah-sekolah kan. Terus
Ditambah bahan-bahan premium yang digunakan dari dulu rasanya nggak pernah berubah.
Kerja di tengah pandemi kayak gini buat Kak Teddy kayak gimana?
Nah, itu mereka lakukan bukan karena mereka cinta suka bola.
Namun, dalam studi British Medical Journal tahun 2020.
Terus lama-kelamaan muncullah ide seperti ini.
Sebelumnya, pemerintah mengimbau masyarakat agar mudik lebih awal.
Dia mainnya sangat organized, oke.
Dari sayur itu katanya enak sih, gurih.
Terus setengah uang klubnya, uangnya setengah dari federasi, setengah dari kota.
Pasti tingkatannya yang sangat rendah, yang low.
Jadi mungkin akan terjadi banyak gagal panen.
Ya, Pak, ini tadi sudah kita tanya juga soal itu.
Hal-hal kayak gitu ya mungkin yang lu ini ya.
Iya, betul Bu. Jadi program Dharma Siswa ini adalah program tahunan.
Masih dalam satu benua seperti itu. Oh, berarti kayak Thailand tuh udah termasuk loh. Betul. Oke, menarik banget. Nah, ini nih.
Salah satunya konten kesehatan.
Hidup di desa-desa itu beraneka ragam dan selama.
Or soccer or whatever, badminton, right?
Sudah ada. Nah, saya pun hanya proses mereka edit.
Yang pertama, pada pukul 9 pagi nanti akan ada pembatasan angkutan barang atau operasional angkutan barang ini sudah tidak boleh lagi melintas di ruas jalan tol yang truk di atas 3 sumbu.
Tapi kita akan masuk ke subtema lain.
Ini kami kira fenomena yang gunung es begitu ya.
Inginnya untuk itu mintanya ngaji, sholat gitu aja.
Posisinya pagi itu ia sedang belusukan, kemudian sorenya ia diberikan mandat.
Sampai berapa Bu omset atau penghasilan bersihnya setiap bulan?
Terus terang tuh dari ya itulah, dari lingkungan itu.
Obat gitu, terus keterusan makan obat efek sampingnya. Anjeunna pribadi ngan cuma sok di anjeunna pribadi teh saat acan.
saat ini kemungkinan yang akan terjadi adalah kemungkinan yang akan terjadi adalah kemungkinan yang akan terjadi
Dan bagaimana pemerintah mewujudkan program tersebut?
Itu akan mengganti penghasilan kepala desa itu.
Kian berkurangnya lahan kedelai mengakibatkan produksi benihnya menurun.
Kalau standar Kemenkes memang 16.500.
Tapi kondisi ini sepertinya mulai berubah.
Secara umum dari Kota Depok ini memang datanya belum masuk semua ke Dinas Kesehatan.
Because they practice at 6:30, I already there at 5.
Dari 10 juta keuntungan bersihnya sampai 15 juta kalau setelah corona ini.
Kita lihat nih, kita bandingkan dengan cash flow kita selama ini, uang ke mana aja.
Sementara Pak Prabowo mungkin lebih dekat dengan Rusia.
Sama seperti misalnya kalau kita masuk restoran, ada daerah merokok atau tidak merokok.
Terus pas ya pas gue kelar dari Hang Tuah.
Industri knalpot di Purbalingga merupakan transformasi.
Pikiran gitu, tapi kan kata mama mikiran apa gitu. Nah, terus berobat setiap bulan, sebulan sekali ke RSUD. Nah, dikasih.
Terbukti, Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak hingga Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Apakah itu diatur dalam undang-undang tipikor?
Bareng kayak gitu. Kenapa, Coach? Gue nggak pernah bilang gue nggak suka direct football. Gue bilang semua tim.
Kita tinggal menunggu kehadiran dari paslon 1.
Panaskan minyak di atas klepot.
Itu sering kali bukan di dalam proses.
Lihat bagaimana menurut Anda.
Kalau untuk mudik dari H-30 satu bulan ya.
Dari situ saya baru yakin bahwa ini kita merasa tertipu nih, karena jual rumah tapi kok izinnya belum ada.
Gitu. Kalau dulu kan Rivaldo, Reza gitu kan.
Kucuran jeruk biar semakin istimewa. Aduh, sip. Bismillahirrahmanirrahim.
Film akan diputar pada layar berukuran 10 x 8 meter di ruang terbuka.
Yang kedua, dia tidak dalam keadaan sakit.
Brunei lebih jauh ya ke arah Kalimantan sana kan.
Bakat-bakat saya ambil bakat-bakat bagus untuk apa namanya, untuk Pelita Jaya gitu.
Dengan indeks kualitas udara mencapai angka 100.
Jadi bener-bener jarang karena kalau dimandiin terlalu sering di bagian atas.
Jadi saya mencoba yang tanam kedelai yang sekarang ini bagaimana budaya tanam kedelai ini kembali.
EPL, ya kan? Ini kan butuh pemain lagi. Dia beli Mason Mount. Kenapa dia beli Mason Mount? Karena
Kebetulan musuh terus. Saya pengen slidingin si Zola nggak kena-kena, kenceng larinya dia. Iya. Oke.
Jika Anda memiliki masalah terhadap cicilan, kredit yang melilit.
Kalau lu nggak punya manajemen yang bagus.
Meski menyajikan beragam lauk lain, sejumlah lauk yang biasa dihidangkan oleh pedagang kaki lima tetap dipertahankan.
Apakah Anda melihat ada mengarah ke TPPU?
Kemudian Pak Ganjar Pranowo menjadikan Indonesia itu negara yang terhormat.
Alhamdulillah, mudah-mudahan Mas Yuswo juga dalam keadaan sehat.
Mereka dipaksa memutar otak agar harga tempe tidak ikut naik sehingga tetap laris.
Harga per porsi berdasarkan jumlah lauk yang diinginkan.
Teman-teman yang udah lama nggak ketemu, yang udah lama nggak main bersama gitu, kaget lihat saya shooting gitu.
Dapat duit, fansnya juga happy.
Itu hanya menyasar pejabat negara ya.
Ya, waktu dalam pemeriksaan tersebut.
Kali ini saya pilih mie kering untuk dicicipi.
Tapi kalau 1 tahun itu adalah target yang masuk akal gitu.
Tekanan mental ini harus imbang.
Teknik pemanasan pembuatan si clay potnya itu sampai 1500 derajat Celcius.
Kalau di meeting kita harus.
Jadi bagaimana ya nanti untuk melepaskan ikatan atau
Dan kucing-kucing berbagai jenis ini langsung dilepas pemiliknya.
Perpanjangan masa jabatan atau penundaan pemilu.
Kalau kita melihat dari target Paris Agreement.
Ya kita tidak akan mendapatkan kepastian. Gitu.
Hal ini tentunya menimbulkan pro dan kontra.
Persoalan utama yang dihadapi pertanian kedelai adalah kurangnya kemauan pemerintah.
Ini yang harus juga diperhatikan.
Salam Om Swastiastu. Yang saya hormati rekan-rekan media sekalian.
Jadi nembaknya juga yang jangan asal-asalan.
David terlihat masih belum sadarkan diri dan masih terpasang beberapa alat-alat medis untuk membantu proses penyembuhannya.
Maka kita coba mulai bikin kafe kecil ya.
7 gue udah, jam 6 gue dari Depok.
Jadi walaupun kemarin mestinya diputuskan diketok palu namun ditunda seminggu lagi.
Beli? Siapa mau beli Fred, McTominay, Maguire, average wingback ya. Maguire katanya mau ini juga. Ya masih katanya semua kan?
Untuk mengadakan buka puasa bersama.
Saya harap pengembang ini juga terketuk hatinya untuk dapat mengembalikan semaksimal mungkin bagi mereka, terutama yang sangat membutuhkan.
Itu betul-betul berfungsi sebagai tanah aset desa.
Gempuran-gempuran dari katakanlah.
Kalau lu sekarang pindah ke Utrecht.
Karena komentar netizen gitu kan.
Apalagi di dapil saya tadi sudah disinggung.
Kemudian hal-hal apa yang mungkin masih perlu kita perhatikan ke depan terkait dengan kondisi pasca gempa ini dan juga mungkin terkait dengan cuaca.
Duduk di sini itu ya, mata kita dimanjakan sama aneka jeroan kambing maupun sapi.
Sejak bikin konten YouTube itu dari 2017.
Untuk menjadi salah satu mayoritas penonton kami.
Informasi yang disajikan dalam kode QR bisa berisi tentang profil perusahaan maupun personal.
Nah, kalau misalnya dari BWRT melihat ini kan sudah ribut sekali ya Mas ya di publik, menarik perhatian masyarakat soal proyek pengadaan gorden ini, kemudian BWRT juga akan memanggil kesekjenan DPR, kemudian akan melakukan audit.
Karena menariknya Kak, kemarin aku sempat baca juga.
Dan saya mundur dari.
Di kedai ini Anda jangan berharap akan menemukan deretan jamu instan atau jamu kemasan.
Membantu DPR dalam tugas-tugas legislasi.
Jadi Triatmo itu selalu menyebut itu tumenggung-tumenggung semua.
Apakah dengan konsep ini bisa sangat membantu efisiensi terhadap fungsi bandara-bandara yang tadi tidak maksimal untuk penumpang internasional?
Tadi berapa 68% usia produktif dan kebayang kalau SDM-nya rendah.
Tiga kali latihan seminggu aja, seminggu cobain deh.
Kita sudah melewati transisi yang Anda hadapi sekarang.
Kemarin bulan Desember tahun lalu itu pas ke Perancis 2 minggu ikut seleksi.
Ke sini sini akhirnya gue bisa.
Phil Jackson kan 11 kalau nggak salah dia cincinnya.
Senilai 43,5 miliar rupiah.
Kayak penasaran, pengen coba lagi, pengen coba lagi.
Untuk merubah basket lah minimal.
lansia atau orang tua yang ada di rumah.
Wah, ternyata ada yang piknik sambil merayakan ulang tahunnya bersama keluarga tercinta.
Varietas jenis apa yang bisa cepat dipanen oleh petani.
Jika memang Ibu Pece tidak memenuhi persyaratan.
Kesenian ini dilakukan untuk melestarikan warisan budaya kesenian Islami.
Untuk mengatur norma yang bicara soal kekayaan yang tidak wajar.
Ternyata pemerintah Myanmar itu belum sepenuhnya berhasil melakukan governance dalam pengelolaan negeri mereka.
To dribble and then how learn to drive ya. Bagaimana cara
Sekarang tinggal Sintayong dapat apa yang dia inginkan semua kan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Yang mungkin mereka pasti juga akan didatangi oleh para pengungsi Rohingya.
Cuma memang latihannya sendiri kita sesuaikan.
Gambar ini terpaksa kami kaburkan karena mengandung unsur sadis.
Tapi benar kalau ngebahas MVP, saya lebih bukan menerima ya, lebih ke ngewajarin si Yuda gitu.
Cash flow-nya di-manage lagi, kemudian dipos-poskan lagi.
Angin ribut lah, angin monsun dan sebagainya kan.
Kemudian di US dan Kanada tahun 2021, bahkan sampai memicu kebakaran hutan besar di sana. Betul.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Begitu yang mereka sepakati dengan kami.
Penyakit ini adalah jenis tumor jinak.
Dilengkapi berbagai fasilitas seperti kolam renang, rumah ibadah, taman, medical center, fasilitas pendidikan, hingga area pertokoan. Ya, ini yang BPR. BPR. Konsumen lain bernama Budi Wang.
Apakah itu dikelola oleh orang lain?
Ya itu, kenapa saya menjelaskan itu, karena.
Tapi nggak semua, masalahnya kita cuma kirim CV, nggak ada video.
Ke rumah hantu di Kota Tua.
Ada pula permainan interaktif seperti layar raksasa yang menampilkan karakter yang harus dilempar bola untuk mendapatkan poin.
Jadi sebenarnya banyak juga lah ya kesempatannya di mana-mana.
Faktanya kan kemudian pengawasan internal itu kan sering kali tidak efektif ya jalannya.
Dari pembelanjaan desa itu bagaimana itu karena orang tidak tahu.
Kan ini juga perlu pelatihan.
Emang basket Indonesia butuh kayak gini.
Terus tahun 2005 itu Roni Gunawan.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan kita akan langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia yang saat ini berada di Istana Batu Tulis Bogor.
Ketua IAI mohon ke mobil komando. Sepanjang pembahasannya, RUU Kesehatan mengalami penolakan dari berbagai pihak, khususnya lima organisasi profesi di Indonesia.
Kalau nggak Lazada, mereka pakainya di Tokopedia begitu ya.
Katakanlah advokat untuk bidang hukum.
Karena itu kan instalasi, bukan hanya instalasi strategis.
Berarti emang kalau belum kayak kejuaraan yang paling pentingnya mah masih sehari sekali wae nya.
Menggelar unjuk rasa di Bank Pemberi Kredit dan DPR.
Yakni tanam kedelai hamparan dan tumpang sari.
Kebiasaan perjalanan yang dilakukan para pemudik jika dibandingkan tahun lalu. Meski sudah melewati
Berarti lu sempet ke Perancis lama juga dong?
Ya berapa hari lalu kemarin saya cek 197 ternyata.
Want me to play golf or
Podium adalah bonus dan yang terpenting adalah bisa membawa nama Indonesia dalam event-event rally ke depannya.
Terus kota Montpellier itu di paling selatan, paling bawah dekat Spanyol.
Sampai saat ini prosesnya belum selesai.
Awalnya merasa asing, bocah-bocah ini akhirnya bisa menikmati keseruan permainan jadul itu.
Dan akibatnya mereka tidak mempunyai sumber dana untuk disiram di negara-negara lain.
Ada berbagai jenis kuda, mulai dari crossbreed, kuda G, thoroughbred,
Membantu memutar roda ekonomi bagi pedagang kecil dari pinggiran desa dan menjadi hiburan.
Yang dipilih ini benar-benar amanah untuk menyuarakan kebutuhan dari kaum perempuan, Mbak.
Karena dalam berbicara dengan lansia.
Waktu itu ya saya di.
Dan diisi oleh pemain-pemain yang fit dengan pasar.
Meski demikian, Gampil tidak memungkiri adanya sejumlah kendala.
Cuman tipsnya ini kalau kita mau makan ini bumbu hitam dari cuminya kita campur dulu.
Di mana anaknya bisa bertumbuh dan berkembang, malah menyakiti.
Dan tadi kita juga dengar penuturan dari Ridwan Kamil sebagai salah satu tim ses pendukung Prabowo Gibran.
Nah, harapannya ini menjadi satu refleksi supaya dalam keterpilihannya kita bisa lebih memperhatikan nih.
Saya merasa lebih efeknya untuk jangka panjang lebih sehat dibanding cuman meminum obat dokter.
Bahkan lebih dari 40% dari balita yang sudah mencicipi ini di minggu pertama saja.
Siboen memiliki 10 channel atau saluran YouTube yang aktif.
Gue disuruh latihan aja, tapi langsung sama pro. Sedangkan gue, ya Allah, bener-bener cetek banget lah. Belum, peraturannya gue belum ngerti segala macem.
Jadi memang pada saat pihak kepolisian menerapkan rekayasa lalu lintas.
Dari kecil main bola, masuk ke SMP itu jalur prestasi sepak bola.
Yang kena sakit, lalu misalnya ada beberapa anggota keluarga saya juga yang meninggal.
Menurut Anda apakah memang akan sejalan begitu?
Yang kalian bilang tadi sampai 2012, dan 2004 sampai 2012.
Dilihat di anu, kayaknya nggak ada itu.
Kalau di UMN sih sebenarnya didukung coach, cuman fasilitasnya itu masih sama aja dari kita masuk sampai sekarang.
Kalau secara kultur memang Indonesia itu beda cara penangkapannya, cara berpikirnya.
Kang Ujang, kemarin Anies mengatakan bahwa tidak akan bergeser kanan kiri.
Sebelum bertaubat, ia hidup di jalanan sejak usia sekolah dasar.
Terakhir Pak Eka, singkat saja ini menjadi kritikan bagi para aktivis lingkungan.
Under 30 tahun kan mereka semua kan. Jadi di usia-usia emas semuanya sekarang ini yang saya kita.
Itu tadi Yuda, beberapa suara dari masyarakat atau pemudik yang hendak pulang kampung ke kampung halamannya masing-masing.
Jika tidak ada faktor pencegah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Seekor dah, cuman satu yang cantik.
Gue ngerasa emang gue tuh butuh waktu lagi buat belajar tuh.
Karena yang satu ini spesial, Bu, cukup spesial nih, Bu. Karena dia berada di from the West Coast, Bu.
Dan juga pengajian-pengajian digelar di sana.
Cuman kalau mau jadi stand up comedian kayaknya enggak, bro.
Lembaga Bantuan Hukum Surabaya membuka posko pengaduan tunjangan Hari Raya Keagamaan tahun 2024 sejak Senin lalu.
Jadi aku membuat sebuah agenda ngopi di alam.
Dibarengi dengan upaya untuk memangkas operasi pembangkit PLTU baru karena dia sudah tua dan.
Dan rata-rata antara satu produsen tempe dengan yang lain.
Dan dunia aviasi nasional juga jadi lebih tumbuh gitu.
Bahwa ia yakin kebijakan tersebut memberikan dampak yang diharapkan.
Itu alhamdulillah kondusif, Mbak, gitu ya.
Kalau mengakali kesannya terlalu negatif ya.
Namun tidak semua orang bisa melakukan ketrek dan rodat.
Sudah melalui sambungan virtual, Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan.
Bisa juara konsisten 6 tahun.
Terus balik ke Jakarta, saya langsung jadi asisten pelatih di Satria Muda waktu itu.
I mean, komentar kayak gitu kan nggak perlu, ngerti nggak?
Speednya kenceng, defense-nya bagus.
Dan juga selanjutnya, tadi juga saya sempat menanyakan apakah ada persiapan lain selain pendalaman materi.
Bahwa pemeliharaan-pemeliharaan yang berkaitan dengan proyek-proyek.
Masker dapat mencegah anak-anak tertular infeksi virus.
Kita deket coach soalnya kita kan kuliah di UMN udah pada lulus 2019.
Lu nenek lu di Perancis atau di Bali juga ikut?
Sebagai perbankan pada masanya.
Ya, terima kasih Mbak Ayu. Jadi memang untuk lonjakan
Pak, ini seperti yang kita tadi obrolkan berdua di sini, katanya Norwegia menjadi salah satu tempat.
Polisi juga meminta para pemudik untuk berhati-hati saat melintas di jalur perbatasan ini.
Ya itu sampai 150, yang besar itu sampai 120 lebih ya.
Ya karena di tipikal di Indonesia gitu ya bu ya, kalau misalkan tinggi sendiri.
Termasuk tadi kata beliau, ya bolehlah untuk sekedar membangun suasana, dinamika dan lain sebagainya.
Ulang tahun kemerdekaan Indonesia juga dong, Pak.
Kemudian ada surat rekomendasi dari institusi pendidikan.
Untuk menjaga kualitas, layang-layang ini dibuat dari kain parasut dan cat khusus.
Ibu Pece tadi diperkirakan datang sekitar pukul 10.30.
Halo, selamat malam Mas Andi, terima kasih loh.
Terima kasih. Selamat pagi.
Bagaimana kemudian pengadaan tersebut adil.
Yakni dengan membagikan sayur mayur berupa wortel, sawi, dan kacang panjang.
Tapi biasanya kalau pemain Amerika yang pernah main di Amerika diajak main di Europe.
Usai jeda berikut tetap di CNN Indonesia Breaking News. Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Dari penjelasan Pak Prayitno itu satu, karena orang tidak tahu.
Survei ketiga menunjukkan ada peningkatan proporsi penduduk Indonesia.
Jadi kan budget ideal ini adalah target.
Namun apabila kondisinya semakin membesar,
Harganya Rp30.000.
Tadi Bapak Presiden sudah menyampaikan yang rusak berat dibantu 50 juta.
Artinya ke Pak Prabowo Gibran.
Sekali-sekali oke, Liverpool sering melakukan itu.
Berarti oh, lu Metro ya, Dan ya?
Baik pemerintah kota Bandung maupun kota Melbourne, yang tentu saja di dalamnya adalah stakeholder terkait.
Kalau kalian main di Amerika emang mainnya jauh lebih cepet, jauh lebih intens.
Tetapi hadir secara fisik di tengah tengah masyarakat.
Beberapa sekolah di Purbalingga telah memiliki kegiatan ekstrakurikuler.
Ada juga pilihan lain yang cocok untuk keluarga, terutama anak-anak. Seperti
Hal itu disampaikan Anies dalam konferensi pers kemarin.
Oh ya, ini tampaknya di dalam minibus ya.
6 tahun bereksperimen dengan beberapa jenis kedelai lokal,
Bagaimana hasil klarifikasi dan juga konfirmasi?
Terutama adalah warga saya terutama dulu.
Kemudian beliau juga mengerti cara berpikir Jepang.
Tapi kita tetap puasa seperti di Indonesia. Kenapa?
Puluhan pemuda sudah mengikuti jejak si Boen sebagai YouTuber.
Nanti mungkin adalah kebijakan dari Kemendikbudristek.
Divonis bersalah oleh Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung dalam kasus suap perizinan Meikarta.
Dan juga ada Ganjar Pranowo sendiri ini dikabarkan ataupun diinfokan sudah berada di Istana Batu Tulis.
Saya masuk langsung disambut berbagai rupa.
Sekarang kita beralih ke ini ya Pak ya.
Saat ini saya sedang bersama dengan Bapak Erik Muhammad Atorik SH, betul ya Pak ya?
Sebelumnya, hidangan ini merupakan nasi bungkus pemberian raja.
Terus kan ada kuahnya juga yang apa sih beda gitu ya.
Menjaga pola hidup yang sehat.
Kita langsung menang dan juara terus-terusan gitu ya.
Mungkin lebih ya yang sekarang-sekarang lebih keterbiasa ya.
Yang ditentukan oleh mazhab yang lain.
Kalau di Indonesia kan banyak sekali peluang, banyak sekali tempat untuk melakukan sholat tarawih bersama.
Karena dari proses perencanaan.
Ta digeser tengah, lu butuh bek kanan lagi yang diincar Timber.
Gue sebenarnya kalau misalnya.
Di sini selain menjadi produk tempe, ada juga kita buat brownies tempe, nugget tempe.
Jika kebutuhan nasional adalah 3 juta ton,
Mungkin segitu aja ya.
Tapi penelitian dia dari 92 sampai ke 2017.
Diimbau untuk tidak terlalu lama di dalam rest area ya Mas ya, 30 menit maksimal.
Sebenarnya heat wave itu adalah sebuah fenomena.
Begitu juga dengan Koalisi Indonesia Bersatu, Golkar, P3 dan juga PAN yang juga masuk dalam pemerintahan tatanan pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pada wanita usia 18 hingga 40 tahun.
Tentang porsi latihan di ITHB.
Dan saya pikir Pak Prabowo juga akan berbuat yang sama dan juga Pak Ganjar akan berbuat yang sama.
Pudak dan jenang merupakan bentuk kearifan lokal yang terus dipertahankan lebih dari 70 tahun.
Biaya sekolahnya ya Bu ya.
Terutama kepada ketiga capres yang akan beradu gagasan di panggung debat.
Kalau kita bicara makro, biasanya kita bicaranya lebih banyak pada market.
Berarti ya coach ya? Ya, saya dapat informasi.
Dalam satu hari, sekitar 1.500 ikat keranjang mochi habis terjual.
Maksudnya kayak gitu-gitu juga ada apa ya?
Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Tapi kalau selama diperiksa tadi adakah pertanyaan?
Supaya kader-kader posyandu bisa tahu gimana sih menyiapkan menu yang sehat untuk para balitanya.
Too. Everything. Yeah, but thank you, man. Thank you.
Kalau lebih panjang nanti dia akan berpengaruh ke suhu tubuhnya jadi semakin panas.
Terus juga ada pertanyaan yang menarik juga buat saya tuh.
Tadi saya sudah coba mochi keju, mochi kacang original, sama mochi durian.
Ya, pelatih Hang Tuah dulu Johannes Winar.
Dari di sini KJRI ya, Konjen.
I told my story four
Gue ngobrol sama Coach Yobel juga salah satu dia alasan kenapa.
Kalau misalkan tadi memang masih minoritas ya umat Muslim di Hong Kong.
Biar nggak burn out, biar nggak jenuh.
Pendapatan dalam waktu satu tahun.
Karena ada banyak hambatan ternyata di dalam praktiknya seperti itu.
Pertama di TC, di Surabaya, TC kita kalah jauh.
Ini bukan kali pertama Nisa mengikuti Festival Film Purbalingga.
Kemudian rawat inap tuh sekarang 23 orang.
Kita itu startnya tuh dari bawah.
Tapi saya datang kadang-kadang ya seminggu sekali, seminggu kadang-kadang nggak datang gitu.
Artinya mestinya Partai Gerindra itu di urutan pertama.
Itu nggak tahu gitu loh.
Tapi kalau dari pengalaman kami di DKPP.
Memiliki daya tahan yang tangguh.
Nah sayangnya LHKPN sebagai sebuah instrumen pelacakan ya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Teuku Rezasyah ya, dosen program studi Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran.
Pasang AC, iya di dalam ruangan dingin, tapi luar jadi panas.
Karena saya juga udah berapa bulan setiap malam saya cek ini websitenya gini.
Manajemen registrasi dan persidangan.
Makanya ini aku penasaran banget nanya-nanya nanti ke Kak Yudis juga.
Tapi KPU diwajibkan oleh undang-undang untuk berkonsultasi.
Dari tahun 2021 hingga September 2022 ini.
Ada pudak nih, kue tradisional yang terbuat dari tepung beras dikemas dengan pelepah daun palem atau pinang yang dijahit.
Untuk kali pertamanya di Pertamina Mandalika International Circuit.
Baik, Mbak Delia, saya ingin bertanya kembali kalau tadi yang salah satu diusahakan oleh Mbak Allegra adalah tentang pendidikan.
Apalagi mungkin nanti pemerintah bisa menaikkan harga 10.000, mungkin petani berbondong-bondong untuk tanam kedelai semua.
Karena tidak semua klepot bisa digunakan untuk memasak.
Apakah kemudian pada saat pembahasan anggaran
Dalam promosinya pada 2017, pengembang mengklaim Meikarta merupakan mega proyek dengan luas 2.200 hektar.
Karena seluruhnya di Jalan Tol Jakarta Cikampek itu dilakukan one way.
Karena sudah 2 tahun mereka tidak bisa mudik.
Ini cukup menarik, Mevri, ataupun unik.
Standar safety, security, dan services domestik maupun internasional itu sebenarnya diatur oleh aturan internasional.
Pada tanggal 31 Desember mendatang.
Lebih enak dibanding lingkungan dari luar.
Karena PSG nggak mau kehilangan dia gratis.
Itu mulai dipikirkan bahwa jamu ini kalau hanya dipersepsi sebagai sesuatu yang serius.
Sejak pagi 10.30 memang tidak banyak mobil yang keluar masuk.
Oke. That's my goal. Because I know I can.
Lihat cara mainnya tim lawan.
Apa saja yang Anda lihat tantangan yang dihadapi oleh mobil listrik ini?
2022, unit yang dijanjikan.
Dia terpaksa harus meninggalkan lapangan.
Kalau dikatakan saya tidak berada dalam keadaan sehat, maka otomatis ketika pemeriksaan akan diberhentikan.
Pesan buat semuanya tentunya gitu ya, bahwa kita itu juga.
Iya, jadi alasannya benar-benar kuat, tapi si Ko Riki bilang.
Pengertian kedekatan itu juga sangat dilematis menjelaskannya ya.
Terutama soal kondisi yang terjadi di Laut Cina Selatan saat ini.
Coba main di IBL biar tahu levelnya gimana.
Kaget, makanya itu finalnya udah kayak.
Menyelundupkan uang tunai ke negara-negara lain.
Inilah cerita dari Banyumas Raya.
Survei dilakukan di 100 kabupaten kota di 34 provinsi di Indonesia menggunakan kuesioner.
Ini sudah sangat baik karena sesuai dengan teori biasanya PMP lokal ini.
Kemudian nanti akan ada.
Jadi kepala desalah yang menerima.
Tapi kan ada hikmah juga dari saya pikir.
Kalau penularannya, tapi severity-nya kurang berat dibanding SARS-2 kemudian atau COVID.
Kami tidak pernah menyiapkan apa pun kalau Pak Presiden ke lapangan.
Nah, tetapi saya mesti ceritakan dulu sedikit ke belakang.
Dan dampaknya adalah intensitas emisi gas rumah kaca itu juga bisa berkurang.
Kalau kuping kudanya, nah ke depan seperti ini, dia merasa nyaman.
Kemudian kalau misalnya di wallet mungkin kita di apa namanya?
Dan samosa itu dicelupkan di bubur itu.
Jadi kata kuncinya di situ adalah.
Anies dan Muhaimin langsung menuju ke holding room untuk mengikuti briefing.
Dokumen begitu ya. Saya mau tanya ke Mas Johan Budi.
Sekarang saat ini. Mbappe. Mbappe ya.
Sampai gue tuh.
Nah, kebetulan kalau di Manado kebetulan kita belum buka.
Kalau tiga personel ini memiliki kedekatan dengan beberapa negara tadi yang saya sebutkan.
Nah, periodenya sendiri itu juga beda-beda.
Karena terletak di pertigaan antara Jalan Surya Kencana dan Jalan Cikole Dalam.
Season, I'm gonna going hard, man. That's me.
Siapa tahu ada hal-hal baru seperti tadi muncul hal baru.
Tapi kalau bicara tentang sumber dana, ini adalah policy yang diambil oleh masing-masing negara.
Dan ya udah mau ke situ ya sebenarnya ya.
Sekilas olahraga ini tampak santai dan tidak menuntut banyak gerakan tubuh.
Cuman kita terlalu fokus sama si Yudanya gitu loh.
Metrik yang mengacu pada capital market.
Seperti Perancis, Amerika, Australia, dan Kanada.
Terus setelah beberapa tahun itu agak membesar.
Lu harus bisa putar 360 derajat untuk menghindari.
Kan kalau bunyi undang-undang, tanah aset desa harus dimasukkan ke APBDes.
Kemasan layangan pun didesain mudah dibawa untuk dijadikan souvenir.
Katadata pada bulan Agustus tahun ini.
Kalau ibu saya itu dari Murang namanya.
Harga yang mereka anggap wajar adalah 11 hingga 12 ribu rupiah.
Bagaimana kedelai lokal akan berjaya di Indonesia?
Kalah beat kan kembali ke pemain.
Pertama Kecamatan Sepuluh Koto, Kecamatan Pariangan, Kecamatan Batipu, Kecamatan Lima Kaum, dan Kecamatan Rambatan.
Also their long-term well-being. So in general, trauma can affect how children.
Atau PKBI Jawa Timur mengatakan.
Di Penjaringan, Jakarta Utara pada 12 Desember lalu.
Pidana mati, penyerangan harkat dan martabat presiden dan juga wakil presiden,
Dan ini adalah program untuk warga negara asing.
Bahan utama pudak adalah tepung beras yang dicampur dengan santan, gula pasir, dan aren.
Jadi daripada main gadget di rumah atau games, jadi lebih baik diajak main ke sini.
Misalnya kalau kita lihat kan polanya Pak Presiden ini dari dulu itu selalu continuity gitu ya.
Itu bisa menjadi salah satu solusi.
Peserta kompetisi film juga berkonsultasi dengan Cinema Lovers Community.
Kalau skill ya Dede jauh dia lebih bagus.
Itu banyak kaki itu. Wah, porsinya benar-benar barbar ya. Untuk menyantapnya bisa dipotong-potong.
Kenapa kok abis itu kok sakit-sakit gitu.
Masih soal geopolitik ya Pak, ini mungkin subtema terakhir yang bisa kita bahas karena waktunya juga nggak cukup begitu ya.
Pertama-tama, tentu saya dan kuda melakukan longser.
Sebanyak 350 ribu ton.
Jamu zaman dulu dikemas dalam bentuk serbuk atau cairan yang rasanya pahit.
Karena gue lihat bakat di lu, Sadil.
Maksudnya udah fokus latihan aja latihan.
Daerah luar mungkin ada namanya gandos.

Tinggal nunggu pertandingan yang akan dihadapi.
Sebanyak 14 isu krusial dalam KUHP juga mendapatkan kritik.
Jadi dampak lingkungannya salah satunya adalah tadi kebakaran hutan.
Dengan para lansia yang ada di sekitar kita.
Sekali lagi terima kasih atas kesempatan.
Bertahun-tahun gitu buat itu. Berarti.
Nah, yang saya coba pertama tadi atau yang sebelah kiri.
Prinsipnya homologasi grade B ini dapat diberikan untuk melangsungkan ajang WSBK.
Tapi kalau dari prosesnya, dari penjelasan ini bisa kita evaluasi nanti, termasuk ada hasil audit tadi.
Itu kan diatur juga, Mbak, di dalam Permendagri gitu loh.
Terutama karena hutan kota mungkin masih terbatas atau jauh dari rumah dan lain sebagainya. Mm-mm.
Di mana dimulai sekitar tahun 2014 adanya penjajakan kerjasama antara pemerintah daerah Kota Bandung dengan Kota Melbourne.
Nah, saat seperti sekarang ini ada insentif bagi pemilik uang.
Ya, sekitar gitu. Saya kan 72, ya betul.
Sehingga secara brand mereka cepat.
Toko mochi yang dikelola turun-temurun ini buka dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Namun memberi makan kuda dilakukan bertahap, yakni 6 kali dalam sehari.
Itu pastinya juga tergantung dari partai politik itu sendiri gitu ya.
Di tahun 2030, elektrifikasi 5.000 bus itu dapat menurunkan emisi sekitar 30%.
Nah, setelah COVID-nya sudah tidak ada lagi, pembalap ini datangnya dengan free will.
Jadi di sini sebetulnya masyarakat madani itulah.
Dan selanjutnya juga banyak yang bahkan penerbangan internasionalnya sudah berhenti.
Thank you banyak ya, Kak. Kak, thank you banget, sukses. Kita Kita. Sukses terus.
Nah ini lu ngedrill gimana? Soalnya kan sekarang center kan harus bisa nembak juga, harus bisa dribble.
Baik, selanjutnya silakan Mas Maradi, yang ketiga.
sebenarnya kopi dari indonesia adalah peran yang terbaik untuk memulai bisnis kopi di indonesia
Saat ketersediaan kedelai menipis dan harga tinggi.
Merupakan kerabat gitu ya atau bagian dari elit politik gitu.
Serta blok khusus penanganan pecandu narkoba dan kenakalan remaja.
Kan ya main main bareng lah basket.
Karena sudah tercatat dengan jelas di blockchain.
Sepulang dari sekolah, ia bekerja membuat layang-layang di usaha rumahan milik orang lain.
Kapolri menambahkan, jumlah pemudik di puncak arus mudik.
Dan itu sekolahnya dibayarin, Jul?
Yang biasanya memang dikenal mengumumkan satu keputusan penting pada waktu-waktu injury time.
Nanti ketika akan mudik ke Indonesia dikoordinir gitu.
Tapi dalam konteks tiga penawar.
Hanya mungkin sekitar 6 bulanan gitu.
Tapi gue menarik deh, penasaran juga lu di Soverdi ini lu 3 tahun DBL, peringkat gimana tuh?
Menghadapi tantangan berat pada pemerintahan mendatang.
JDID menambah daftar deretan e-commerce yang menutup layanan usahanya.
Atau betul-betul harus sehat semua dulu?
Kayak gitu kan. Tapi pada akhirnya kenaikan suhu secara global pada akhirnya akan meningkatkan frekuensi cuaca ekstrim itu sendiri.
Kami memang terus terang banyak sekali dapat banyak keluhan.
Nggak akan gimana juga kan. Akhirnya kan yang juara juga kita.
Level produktivitasnya juga udah berbeda.
Tapi kalau dari saya pribadi, saya lebih suka menyantap bacang panas yang original sih.
Kak Thomas, thank you sekali lagi ya. Thank you so much, Kak. Kita foto dulu, Kak. You know everybody been waiting on that baby, man. Siap. Oke. Satu. I mean it like.
Dua, dia bicara tentang kita ada di mana.
Tetapi ini PP-nya menyimpang dari undang-undang.
Nah, nanti mungkin Kak Yudis bisa cerita.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual Kepala Dinas Kesehatan Kota Depok, Dr. Mari Liziawati.
Anjir, gue anak mana?
Karena kalau misalnya di Jakarta kan kita ngerasain ya panas terus aja, kirain ini. Udah biasa
Jadi gue akhirnya ya udah ketemu basket, kebetulan diajak si Aslam itu, ya udah.
Sekitar 7,5 triliun rupiah.
Udah fix 12 pemain ada nama saya di situ.
Nah, ini menjadi tantangan tersendiri.

Maka dia tetap diperiksa.
Lantas, apakah pengusutan tuntas atas harta kekayaan tidak wajar kedua pejabat tersebut menjadi pintu masuk untuk menelusuri dan memeriksa harta kekayaan pejabat-pejabat di Kemenkeu?
Menarik. Nah, tapi kalau balik ke tadi tuh yang 2023 tahun terpanas. Hmm.
Sebab pemerintah tidak menaikkan tarif listrik periode Januari hingga Maret 2020.
Mevri, kita nantikan bagaimana nanti pemilihan calon wakil presiden Ganjar Pranowo dan bagaimana koalisi ini apakah akan tetap ataupun justru ada perubahan kiblat.
Diharapkan para pemudik ini tetap berhati-hati, pastikan Anda berangkat di waktu yang tepat.
Nggak cocok kita. Kayaknya kita harus ngerokok dulu sama minum kopi dulu baru bisa tuh. Ya,
Saya kira pemain-pemain baru agak sulit untuk bisa masuk ke sini karena untuk masuk ke sini investasi yang dibutuhkan, bakar duitnya itu besar sekali.
Yang nikmat juga diolah menjadi hidangan utama. Tahu tempe bahkan menjadi makanan khas sejumlah daerah di Indonesia.
Tapi sebenarnya Mira, kalau misalkan kita melihat Hong Kong ini kan umat muslimnya ini bisa dibilang minoritas.
Bahkan sepanjang 1 km dari jembatan sampai ke arah Subang, sampai ke arah Pasar Supra.
Daniel Wenas tuh kayak banyak ngajarin gue kan dulu dia main 5 kan.
Kalau nggak salah atau apa.
Dampak GDP-nya, dampak kepada perekonomian sebenarnya cukup signifikan.
Di highlight karena saya bertanya apakah Pak Jokowi akan bahas nggak ya soal polusi udara yang lagi rame nih gitu kan.
Apakah Anda melihat ini merupakan salah satu gejala yang bisa saja terjadi juga di Indonesia?
Elit-elit politik yang hari ini ada juga itu adalah kebanyakan laki-laki.
Dia harus ada step berikutnya harus memang ditempuh.
Ada mie kering, misoa, dan kue tiaw.
Tapi jangan lupa sahur ya Mira untuk hari ini supaya kuat puasanya.
Abis Gemaria tuh kan KU18 ya.
Usaha keluarga yang maju dengan menjadi pemasok kulit ke berbagai penjuru Nusantara dan ekspor ini diwujudkan dalam aset perumahan untuk keluarga.
Kini saatnya kita menyeruput secangkir kopi panas.
Kita pengen ngobrol nih sebetulnya.
Jadi Dorna sendiri pun tidak mengatur jadwal keberangkatan kedatangan mereka.
Misalnya di angkringan ini ada nasi kucing teri, ada nasi kucing tempe, dan juga nasi kucing sambal.
Maka kita mungkin membutuhkan waktu yang lebih panjang.
Ataupun pemeriksaan Putri Candrawati.
Yang untuk membiayai para startup seperti ini begitu.
Dan juga PTPN 11 sebagai salah satu upaya perluasan lahan produksi kedelai.
Dan itu nggak mudah, nggak gampang.
7 menit lagi jelang debat Capres.
Karena orang Indonesia itu harus makan nasi gitu.
Mereka sadari atau tidak juga begitu.
Maka pasarnya tidak akan bisa gede gitu ya.
Kemudian luka-luka yang kami peroleh sampai sore ini.
Soalnya ini orang sebenarnya punya.
Kita lihat banyak sekali pemain yang berbakat di Eropa.
Oke Kak, mungkin ini yang terakhir. Cuma ya begitulah.
Semoga didengar nih orang-orang Perbasi.
Langkah-langkah melunasi utang atau kredit mereka?
Ya gue gak ada inilah gue.
Seringkali susah dilihat gitu ya adalah greed dan need itu sendiri ya, ketamakan itu sendiri.
Ini semua memang harus menjadi momentum bagi polisi untuk melakukan pembenahan.
Banyak orang tua berada dalam situasi yang mustahil.
Akan peraturan yang berlaku.
Sebelum dilukis, isi telur disedot terlebih dahulu.
Karena tidak perlu ada biaya tambahan untuk perawatan kendaraan pribadi.
Aroma kejanggalan muncul dari proyek pengadaan gorden rumah dinas anggota Dewan.
Sebenarnya uang ini ya atau pendapatan kita ini dipakai untuk apa?
Justru keluarga harus bisa lebih aktif.
Mudah-mudahan sih itu akan aman.
Berjuang sampai di final.

Ada dua versi, ada bilang karena menyadari ada konflik kepentingan.
Jangan lupa sesekali dipijat.
Kemudian tata hukum dibuat lebih kuat.
Belum bisa yang terlalu stretch buat nembak gitu.
Salah satunya memasok 47% kebutuhan dalam negeri.
Bukan, malaikat kan banyak.
Apakah barangnya sudah ada? Kan itu.
Yang paling dekat itu Le Mans.
Jadinya lama-lama jadi bosen.
Yang sumbernya dari kejahatan itu ya.
Banyak anak yang pulih secara alami dari trauma.
CD.com di Tiongkok sana melihat.
Usai ditiriskan, kulit kentang lalu digoreng kering dan diperas di mesin pres agar kandungan minyaknya hilang.
Bahkan BPD-nya, Badan Permusyawaratan Desa.
Mereka itu sangat rasional sebetulnya.
Kita buka rangkuman berita setahun dengan ulasan keberhasilan G20.
Satu bulan nggak pegang bola sama sekali.
Seperti layaknya yang berada pada.
Nah, pada saat yang bersamaan saat ini kalau kita lihat selain Inpres 7 sebenarnya.
Ya, di lokasinya penuh dengan lumpur.
Apa itu? Gelisah. Gelisah. Menurut pihak keluarga, gangguan tidur cucu berawal pada 2014. Setelah berobat dan
Apa yang harus dipersiapkan?
Saya sempat di University of Delaware.
Tahun 2011 saya pegang timnas, kita belajar ke Australia.
Selalu belajar apa yang paling baru lah istilahnya gitu kan.
Karena selain gampang mengatur waktu, kita dapat bersosialisasi di masyarakat.
Pertama adalah Little Bandung Mobile, ini berkaitan dengan upaya seperti pameran dari satu tempat ke tempat yang lain.
Ya, maksudnya setan kita tutup dulu supaya nggak muter lagi.
Kan gue patokan hidup gue tiga gitu.
Tapi hanya yang terdaftar di Kedutaan Besar Republik Indonesia itu 1.300 lebih.
Tapi beruntung dia di bawah Kurniawan.
Saat ini di Tiongkok telah menghadapi kasus pneumonia misterius yang menyebabkan anak-anak harus dirawat di rumah sakit.
Apa namanya, persoalan-persoalan kasus-kasusnya.
Yang memang melayani arus lalu lintas yang menuju Trans Jawa, Semarang, dan juga Surabaya.
Terus kemudian akhirnya sampai melakukan kekerasan pada anak-anaknya.
Dan juga yang diadakan oleh pelajaran komunitas.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kita akan lanjutkan dialog Editorial View.
Dharma Siswa akan dimulai.
Melihat kalau kita ketahui bersama memang seperti Marshall terus juga.
Apakah sosialisasinya sudah baik ke masyarakat semua? Ya. Ya.
Pakaian adat dari Tanimbar, Maluku seperti itu.

Ada pilihan pedas ringan, sedang, hingga sangat pedas.
Biaya untuk penjualan itu.
Dan kemudian bisa mungkin ada jika memiliki skill yang lain bisa mencari penghasilan tambahan.
Berarti coach kalau di pas SMP itu udah ikut kayak klub klub gitu gak sih di Manado? Oke.
Desakan atas kebutuhan tertentu atau bahkan godaan untuk membeli barang yang tidak sesuai kemampuan kerap membuat masyarakat menggunakan fasilitas pinjaman atau utang dari kredit atau sumber pendanaan lain.
Hingga bisa mengendalikan emosinya.
Yang pertama yang di atas 20% yang sudah tentunya ini banyak diminati.
Dan WRI Indonesia ada ini ya.
Dan kita selalu mengandalkan service dan juga on time, kemudian juga fasilitas pendukung lainnya.
Kita udah tidak ngomongin hanya sekedar heat wave.
kualitasnya juga sangat baik
Tadi ada kunjungan Bapak Presiden juga sudah menyampaikan kepada masyarakat.
Kalau dia berhenti baru kita suruh gerak lagi.
Dia di bawah 20% itu nggak kami pasarkan, Pak, kan gitu ya.
Nah, poin itu sendiri yang mungkin masih belum banyak tersampaikan seperti itu.
Dan masih banyak masyarakat di Indonesia yang kurang teredukasi akan kesehatan.
Melalui jalur prestasi tapi gagal.
Sejauh ini ada tiga tanggal keberangkatan yang menjadi favorit pemudik.
Baik, Pak R. Terima kasih.
Begitu juga dengan perwakilan dari 02, tadi kami juga melihat kehadiran dari Grace Natalie dan juga beberapa perwakilan dari elit Partai Solidaritas.
Kalau misalkan sahur,
Bahkan mungkin ambil contoh Malaysia sendiri.
Ke dalam sistem keuangan. Jadi kita bisa clear gitu ya dari berbagai informasi di hari ini.
Dari PDI Perjuangan untuk bisa menang hat-trick nih, baik itu di pemilihan legislatif maupun pemilihan presiden.
Stakeholders di dalam bandara, justru dari pihak pengelola bandara ini menyambut baik sekali, Mas.
Yang pertama, korban jiwa meninggal dunia sekarang ada 200.
Baik bagi kota Melbourne dan tentu saja khususnya bagi kota Bandung.
What I'm saying, right? Iya. Ya.
Untuk sekali proses buat ini sampai berapa kilo atau berapa kintal?
Selamat berpuasa, selamat sahur.
Mengingat pada saat tadi dioperasikan.
Kamu dijaga ya kondisinya, aset kamu kayak gitu, kayak gitu loh.
Karena detailnya juga banyak, khusus misalnya untuk lessor pesawat saya ingin sampaikan.
Tapi yang pemain yang setinggi gitu, yang size-nya 193, 5, sampai 7 gitu, biasanya enakan dimainin guard gitu.
Yang kita jaga dari muda.
Garap. Siap. Hari ini kita akan bahas bola dari dalam negeri maupun dari
What's the next stage of reform that's needed?
Termasuk mungkin yang berikut ini menjadi YouTuber ini mengubah hidupnya.
Apakah ICW menyarankan bahwa ini sebaiknya dibatalkan saja?
Kalau logistik peralatan balap, jadi motor balap maupun peralatan live timing dan juga live broadcastnya dia 100% sudah berada di sirkuit.
Nah, ketika kita kemudian coba kaji dari aspek ekonomi, aspek tadi produktivitas bandara.
Maupun BPK dan BPKP.
Karena kontraflow itu kan masih bisa mengakomodir untuk jalur sebaliknya.
Seperti Pak Denny itu kan sudah mengeluarkan.
Dunia YouTube itu kan tidak perlu khawatir sebuah persaingan.
Seperti apa tetap menjaga itu, Pak?
Coach, dari Manado gitu kan pindah ke Jakarta yang langsung Setiabudi gitu.
Mulai dari bendera, pemadam kebakaran.
MK itu. Nah, sekarang apakah ada anggota desa yang mengerti tentang hal ini?
Dan juga kita bisa mendorong kebijakan-kebijakan terkait undang-undang hak perempuan.
Juga mesin bola yang harus diisi untuk menghasilkan hujan bola.
Baik, masih banyak PR-PR-nya.
Lu udah 2 tahun ke Amerika lewat DBL.
Satu turnamen apa dua turnamen.
Terpilihnya Prabowo Subianto sebagai presiden baru memunculkan kekhawatiran sejumlah pihak.
Di 2014 ketika Joko Widodo ini diberikan restu oleh Megawati Soekarno Putri.
Pada saat disuruh passing bener, nggak sanggup.
Baik yang penggunanya secara pribadi maupun kolektif seperti transportasi umum.
Dan menyimpulkan kasus penculikan aktivis itu masuk kategori pelanggaran HAM berat.
Justru gue selalu bilang kalau gue kritik.
Nah, itu yang nomor 4.
Persen dari penduduk Hong Kong yang berjumlah sekitar 7 juta.
Pas masuk kelas 11 mulai lancar gitu.
Dan melihat lemak-lemak itu adanya di mana.
Karena mereka bisa lebih, tadi sekali lagi lebih efisien dan bisa meningkatkan produktivitas bandara-bandara.
Tapi Nasdemnya ya tergantung dari keputusan Pak Surya Paloh.
Yaitu kita tidak boleh menjual harga di atas tarif batas atas yang sudah ditentukan.
Kerugian material rumah rusak berat dapat informasi sejumlah 6.570 unit.
Yang selanjutnya adalah dari kita bedah cash flow kita tadi, uang kita ke mana aja.
Kita punya rumah setelah menikah.
Karena di saat ini banyak sekali orang yang berada pada dunia teknologi.
Itu harus bermain satu dengan kapasitasnya.
Setelah pembayaran lunas pada 2020.
Namun tentunya 100% ada semua.
Mirip-mirip ya. Nah, yang satu ini begitu spesial dan luar biasa nih karena saat musim panas ada Norwegia.
Bakat itu adalah nomor satu menurut saya. Ya.
Kemudian juga ada transaksi pembelian barang.
Oke, sambil kita nanti mengupdate lagi situasi terkini dari lapangan.
Kemudian warga itu diberikan air putih, kemudian ada kurma dan ada samosa.
Di Desa Bulusari, Kecamatan Gandrungmangu, Cilacap, Jawa Tengah.
Jadi seorang Firdan kayaknya simpen terus sama pelatihnya kalau lawan tim gue.
Berarti dari dulu itu di smp 1 itu basketnya bagus coach ya?
Kemudian dalam tanggap darurat ini, rekan-rekan media sekalian, kita sudah menyampaikan kepada masyarakat.
Berapa kali tadi main ya, naik turun?
Buset nih Adi baru masuk udah dipanggil Popnas aja nih.
Kami sekarang punya dua peta, peta moderat dan peta revolusioner.
Harapkan dengan tumbuhnya pasar yang berasal dari permintaan kendaraan dinas pemerintah.
Kalau gue pikir, anjir si Bray emang.
Jika pemilihan umum pemilu 2024 diselenggarakan hari ini.
Sementara mungkin buat mereka sendiri secara kinerja juga jadi terdampak ya.
Yang memang sudah jelas-jelas.
Bagaimana bisa mengakali ini, apalagi untuk menjadi YouTuber itu bukan hal yang wah dan mewah lagi sekarang ya.
Or setengah-setengah, he will not be good. He'll be okay.
Hingga saat ini memang kami belum mengetahui secara resmi ini kira-kira siapa yang akan keluar.
Adonan yang telah dikukus lalu dipotong pipi menjadi ukuran kerupuk dan dijemur di halaman rumah.
Jauh lebih tinggi dari pengeluaran rata-rata negara OECD yang sebesar 9.
Jadi dari panas nggak bisa langsung dicuci, harus kita diemin dulu.
Gak bisa cepat. Jadi dia bisa menutupi itu semua dari baca situasi gitu.
Kalau yang terpilih nanti pemimpin yang konvensional ataupun konservatif itu akan berisiko sekali untuk pemerintah Tiongkok.
And you just feel like something's going.
Tadi saya tanyakan dari wilayah Bogor Timur dan juga Bogor Selatan.
Apakah panti jompo itu menjadi solusi?
Tapi Pak, ini kan di Indonesia juga pelonggaran sudah dilakukan ya Pak ya.
Hari ini merupakan pemeriksaan perdana karena alasan sakit.
Warga kami yang masih belum ditemukan.
Ada banyak sekali gitu ya isu berkaitan dengan perempuan.
Bagus banget dan mereka kan teman baik ya. Ya.
Waktu lu itu lu luangkan untuk hal yang positif.
Survei LSI Denny JA diklaim menyasar konstituen partai politik dengan responden berasal dari dua kubu, yaitu koalisi dan oposisi.
Yaudah akhirnya gue bisa sama.
Itu bunyi Undang-Undang Nomor 6 2014 itu.
Masa lalu oke lah, saya juara 2 kali dari 4.
Nah, itu kita early warning tadi udah ada mekanisme belum sih?
Ya itulah Kak, mungkin menarik menarik.
Jadi kita nggak tahu cara main kita gimana dulu gitu.
Families, but it will help communities and help our national economy.
Saya baru bicarakan mengenai isu-isu yang dimasalahkan.
Tetap yang lain lah, abis tenaga.
Katanya di Southeast Asia lagi ada heat wave, terus semuanya jadi tinggi semua. Banget.
Sudah kita tanya, ada yang dinamika di dalam itu kan macam-macam.
Sampai akhirnya ini juga kita evaluasi.
Hanya iring-iringan Presiden Joko Widodo yang baru saja datang begitu ya.
Dan perusahaan kedua memasok 28.
Perihal apa langkah selanjutnya setelah Ganjar Pranowo diumumkan menjadi calon presiden usungan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Ada juga yang pekewuh, gitu-gitu.
Saat ini sudah ada lebih dari 100 kode QR yang telah dibuat Dodi.
Kalau itu terjadi, nanti ideal sekali untuk mengontrol.
Bisa saja yang masih hilang pencarian itu sebagian berada dalam data 268 yang belum teridentifikasi.
Ya secepatnya sih kita akan buka memang.
Kalian nggak usah, maksudnya nggak usah musingin itu.
Situasi kita hari ini dan mau ke mana.
Terus latihannya abis selesai latihanku.
Maksudnya terang benderang melanggar atau tidak?
Bukan hanya bermain tiap minggu.
Siboen memproduksi kontennya hanya dengan bermodalkan ponsel.
Do all day, that's crazy sih. Yeah, every day, man.
Nah, stain itu bentuknya macam-macam.
Walaupun pensiun dini tapi sangat.
Baik, hingga kini kan sudah diberlakukan ya masa tanggap darurat hingga 14 hari ke depan.
Tapi udah keburu diputusin di DPR nih.
Kita akan lihat bersama kemampuan ataupun kepiawaian dari tiga capres.
Dan kami tidak pernah dan tidak akan ngotot untuk mengambil semua pangsa pasar ya.
Ngasal itu juga kan.
Tetapi bukan kemudian melupakan.
Mendukung pelaksanaan salah satunya.
Potongan kue untuk para pemain-pemain baru.
Kalau lansia biasanya sudah apa ya, jamnya udah lebih fleksibel.
Pemerintah daerah Kabupaten Tangerang pada awal September 2022.
Film ini mengisahkan tahanan politik saat isu komunisme bergejolak di Indonesia pada.
Bahwa selama ini kasus kekerasan terhadap anak justru terjadi di lingkungan keluarga atau rumah tangga.
Juga masih memerlukan waktu yang panjang.
Kota di Sulawesi terus pindah ke Jakarta yang langsung ke di Setiabudi.
Gue 2 tahun lagi kontrak gue gitu.
Nah, kita akan pantau berarti ya.
Halo Ayu, ya. Sekarang di Hong Kong sekitar adalah pukul 3 lewat 58 pagi.
Kalau kita bicara mengenai restrukturisasi pasti ada efisiensi, kemudian ada pemangkasan.
Saat nekat menghadang truk yang melaju di Jalan Raya Curug, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dan kesempatan bagi rakyat untuk bisa melihat.
Jauh lebih seksi maksudnya.
Salah satu menu andalan di sini adalah nasi goreng dengan taburan teri ini.
Ya iya kan, udah masuk ITB masa main basket.
Yakni fiksi dan dokumenter. Fotone Pak Kades apa, Pak?
Yang menarik adalah ketika bandara, salah satu yang mungkin saya tadi membaca adalah bandara di Labuan Bajo ya Bu, menjadi bandara internasional.
Seekor kuda bisa mencapai bobot hampir 1 ton.
Yang kemudian juga punya daya tahan.
Jadi jatuh cinta sama basket dulu siapa berarti?
dan senipdana melay mongkol tiap hari untuk bikin kedelai belas
Kita coba tes kira-kira penerimaan anak muda gimana.
Salah satu kayak dampak lain dari heat wave itu.
Beberapa tips penting yang wajib diperhatikan masyarakat agar dapat bertransaksi secara aman di NFT, seperti melakukan riset soal karya digital dan kreator.
Kami juga mohon kerjasama dari pengguna jalan untuk bisa memastikan kondisi pengguna jalan.

Oleh karena itu, untuk tanah aset desa oleh undang-undang itu dimasukkan sebagai PAD.
Kami sepakat kemungkinan hujan di acara balap adalah 50.
Habis itu semoga ini setelah.
Posisi yang sekarang yang harus kita pegang adalah kita harus sama-sama menghormati semua proses hukum yang terjadi.
Karena beberapa bandara sudah tidak dan atau jarang melayani rute internasional.
Keluarga yang mau menampung.
Saya sempat bertanya kepada Bang Abed soal apa saja yang akan di highlight.
Disambut oleh Komisioner KPU.
Nggak pernah kita berbicara mengenai itu.
Yang berlangsung hingga 7 Juli mendatang.
Dan buah dari oposisi itu kan kemenangan.
Oke, Mas Johan, itu tadi sarannya dari teman-teman ICW bahwa harus ada transparansi, buka saja kemudian dokumen-dokumen yang memang dilakukan ataupun yang dimiliki oleh Kesekjenan DPR pada saat sedang menjalankan proyek-proyek begitu ya.
Segala persiapan itu membantunya memiliki mental yang baik.
Supaya dalam waktu yang tidak terlalu lama mereka sudah kembali ke rumah yang baru.
Ya tapi itulah menurut saya evaluasi ya bagi Partai Gerindra.
Itu dikatakan bahwa setelah tanah bengkok desa tidak dimasukkan APBDes,
Biasanya kita nggak bisa kontrol pengeluaran kita karena kita nggak punya budget yang ideal.
Bapak tadi sempat mention tentang Little Bandung gitu ya, Pak.
Tapi ternyata mereka memasuki dalam sektor yang sebenarnya banyak yang gratis di dunia online.
Lelang tender penggantian gorden di rumah dinas anggota DPR RI tuntas.
Perlu strategi khusus agar kucing peliharaan yang berlomba bisa menjadi juara.
Ini kemudian akan tentu menyulitkan ya, proses penegakan hukum itu bisa berjalan.
Dan ya itu tadi, kita itu anti untuk melarang-larang.
Ikonik yang di Kota Tua ini gedung yang terlihat horor, angker, ya gedung ini Gedung Dharma Niaga. Nah,
Karena kalau kita lihat dalam visi misinya mereka belum berpikir ke sana gitu Pak Reza.
Ya berkat senior senior gue dulu juga lah.
Tapi Jul, lu mulai merasa yang tadi lu bilang kan lu pindah dari tenis ke basket gitu.
Kasus ini bisa menjadi pembuka ribuan kasus serupa yang terjadi di tanah air.
Tidak ada urusan, tidak ada otoritas yang mengatur mengenai bukanya kapan, mengenai maghribnya kapan, mengenai sahurnya kapan.
Kalau dari sisi yang kami dapat ya, informasinya bahwa memang pakaian itu menggambarkan ke spiritualitas dan kepemimpinan sebenarnya.
Dan kemampuan pengemudi bus pariwisata.
Menunjukkan bahwa keluarga-keluarga sedang berjuang dengan beban keuangan pada anak usia dini.
Gitu. Nah, itu untuk keberangkatan biasanya Hamin berapa lebaran nanti milihnya?
Seperti ciri khas Bung Karno begitu.
Itu yang jadi cita-cita saya, cita-cita yang saya ingin bawa ke Pelita Jaya. Ini dia. Berarti.
Heat wave itu juga ada yang membuat membahayakan itu.
Siapa kemudian di antara tiga ini yang kira-kira punya visi untuk bisa melakukan itu?
Di public area memang sangat tidak terasa suasana Ramadan.
Jadi semangatnya ada di situ.
Dan community-nya juga udah nggak hidup, link-link di website juga udah nggak nyala gitu-gitu. Jadi itu udah ketahuan rug pull sih. Ya untuk
Makanya Twitter itu hanya satu ya untuk microblogging gitu ya.
Dari dulu, dari pas pandemi pertama itu.
When I was a kid, I was like very energetic.
Tiba-tiba terus terjadi begitu aja, enggak.
Susilo menambahkan, setidaknya ada 3 juta generasi muda di Indonesia terlibat di industri ini.
Data kita itu sekitar perharinya 124 ribuan. Jadi kalau H-1-nya mungkin 86 ribu atau 90.
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2007 tentang Pemilu mengatur tentang keterwakilan perempuan.
Hukum ekonomi pun berlaku.
Dalam hal ini ada komitmen yang kuat antara segitiga Indonesia.
Seharga Rp2.000 sampai Rp6.000 saja.
Memasarkan ataupun mengenalkan berkaitan berbagai produk, terutama produk UMKM yang ada di Kota Bandung.
Gitu. Dan ini rencananya kan di bubble pertama.
Jika melakukan top up tunai di gerbang tol gitu ya.
Itu yang pertama yang ingin saya sampaikan.
Foul kamu udah dua, jangan foul lagi.
Gol. Gol bisa jatuh dari langit.
Sejak di dalam proses pemilihan.
Mas. So let me play for a couple seasons.
Kemudian kliniknya juga jam layanannya diperpanjang dan juga tambahan pasukan obat.
Lilik Paulus, Sufmi Dasco, Rahmat Gobel, minus Muhaimin Iskandar dalam pengesahan RUU Kesehatan menjadi undang-undang di depan 108 anggota dewan yang hadir.
Mengelola sebuah asrama dari nol ini, Mas.
Belum ada asrama ini, belum ada asrama khusus untuk rehab narkoba dan kenakalan remaja.
Tapi sebagiannya lagi hanya ingin berkumpul sekedar menikmati momen hangat bersama keluarga di tepi danau.
Jadi nggak ada masalah, cuman orang nyari-nyari aja.
Itu yang dari daerah-daerah ya.
Tetapi ternyata ada keterlambatan.
Posko ada yang bertanggung jawab di bidang pencarian dan pertolongan.
Kita tahu ada Levania, kemudian ada Kelapa, banyaklah Rakuten dan lain sebagainya.
Sudah menerapkan di rumah aja dari 2 tahun lalu.
Meski memiliki kualitas unggul dibanding impor, kedelai Grobogan belum mendapat tempat di dapur produsen tahu dan tempe.
Bahwa kita bisa makin punya kesadaran.
Situasi terkini apakah masih ada warga Anda yang hilang hingga kini, Pak Eka?
Jadi lapangan total-total situ ada.
Tidak diaudit oleh inspektorat gitu loh.
Daripada kepentingan untuk memberikan restu, kira-kira begitu.
Good. Saya masih I
Penanganan soal konflik ataupun kedatangan dari para pengungsi Rohingya ini?
Lu cetak 3 gol, kebobolan 4 gol, lu kalah.
Belum yang udah langganan timnas, belum.
Jam setengah, yaitu pada pukul 7 malam. Namun kita di sini sudah dihibur oleh penampilan home band begitu ya. Dan ngomongin soal nanti materi debat ini memang ada beberapa tema, yaitu adalah keamanan, pertahanan, geopolitik dan juga hubungan internasional. Dan tadi saya sudah sempat
Nah, saya ketemu tetangga bebek juga.
Dan ini yang memang menjadi lebih besar kepentingan beliau.
Tapi di satu sisi tadi Garuda juga harus restrukturisasi, kemudian juga ada beban hutang.
Jadi customer hidup di dua alam ya, amfibi.
Definisi ya kan. Iya. Nah, kalau di luar negeri sendiri itu banyak banget. Terakhir kita lihat ya saat ini bahkan.
Sering membiayai usaha tertentu gitu ya dengan niat sebenarnya mencuci uang.
Karena memang tidak pernah ini dibangun.
Di mana kita berharap bisa memiliki market share yang mendekati 100%.
If you're a young player, learn.
Anies Baswedan di peringkat kedua dengan
Banyak rumah tadi yang rusak berat itu hancur ya.
Nah, udah mau, jangan direm lagi.
Itu udah gak usah ditanyain lagi lah ya.
Paling pertama bahasa Prancis, habis itu bahasa Spanyol.
Disuruh lari aja, yang penting disuruh lari aja gitu.
Nah, Arsenal itu susah untuk cetak.
Jadi beda 5 tahun.
Datengin, ini kan baru enam masih seleksi.
Dalam RDPU dengan Komisi 6 DPR, PT MSU mengklaim hingga saat ini
Kayak tadi, misalkan Minum air lebih banyak.
Ya 11-12 sama Adi lah ya coach ya sekarang ya.
Tapi Kak Adi, reaksi teman teman yang di basket gimana Kak?
Ya udah lu ikutin sistemnya.
Mereka akan masuk dan akan memperoleh protokol yang lebih longgar dibandingkan dengan yang belum vaksin.
Mungkin untuk sekuens rilis atau sekuens berbicara, pertama Bapak Kepala BNPB akan menyampaikan update.
Sekarang promo gede-gedean cashback, gratis ongkir yang sangat-sangat berlebihan.
Kalau saya jadi guard tapi nggak bisa shooting 3 point itu susah banget.
Melalui penawaran umum perdana saham alias Initial Public Offering atau IPO cukup semarak.
Danau Sentani merupakan danau terluas di Papua.
Mampu melatih kekuatan otot kaki, area abdomen, bahu, hingga otot punggung.
Pekerjaan telah diselesaikan pada Januari 2022.
Termasuk di dalam yang 255 juta ke atas tadi itu selain lessor,
Bawang putih, bawang merah, dan bunga kecombrang.
Dari aku juga pernah ikut beberapa tentang.
Di aplikasi peta yang saya punya, jaraknya ini hanya tinggal 600 meter lagi menuju ke rest area, tapi butuh waktu 7 menit.
Juga saya latihan upper body. Jadinya menurutku shootingku emang jauh lebih bagus daripada dulu.
Jadi uang sudah diterima dan belum sama sekali memiliki bidang tanah.
Dan ini sebagai satu bentuk upaya konkret yang akan disupport oleh pemerintah Kota Bandung dalam rangka Sister City yang dilakukan penandatanganan.
Habis kalau sudah selesai tanding, biasanya dites sama pelatih, tes fisik. Fisiknya turun atau enggak. Kalau turun ya udah dihukum.
Atau modus yang makin banyak, Mas, sekarang itu menggunakan.
Kalau untuk itu mungkin saya bukan orang yang tepat untuk menjawab ya Bu ya.
Tapi pas sudah lihat latihannya gimana.
Iya. Bener kan? Jadi nggak heran kalau. Iya, mirip Jazz itu.
Oke, berapa banyak di kampung ini?
Driver sama penumpang atau krunya itu sudah nggak satu ruang yang sama. Ada.
Jadi memang sudah melalui pembicaraan matang.
Jadi sebelum dia keluar secara publik, dia akan memberikan whitelist kepada orang-orang yang emang udah sering di Discord.
Bilang gue nggak suka sama pola permainan direct football. Gue pengen tahu alasan lo.
Ini udah berat dan menarik banget sih, menarik. Udah berat ya. Butuh istirahat.
Prof, tadi kan Pak Hartoyo hanya diperiksa 20 menit, paling singkat dibandingkan hakim yang lain.
Kita lihat nanti bagaimana kepiawaian dari ketiga capres menyampaikan visi dan misinya tentang pertahanan, keamanan, geopolitik, hubungan internasional, dan juga diplomasi.
Setuju sih kalau misalnya emang itu ditunjang dengan peningkatan fasilitas ya, Mas.
Mau dia ke Cina, mau ke Inter Miami.
Ini sekolahnya full nih, beasiswa semua.
Dari awal popnas udah diprospekin ke sana ya?
kita tetap bisa peka untuk ngelihat apa aja sih sebenarnya peluang peluang yang ada di dalamnya
Dan yang terakhir adalah BUMN.
Tapi sih sekarang itu.
Dan kemudian startup di Tiongkok sendiri kempes.
Tapi saya nggak ngerasa apa ya, nggak ngerasa wah si Yuda poin terus.
Nah, saya percaya bahwa rezeki itu sudah ada takarannya dari Allah.
Jadi bebannya ketika ya itu.
Bagaimana industri kita dan seterusnya.
Apalagi kalau ditemani suara kuntilanak seperti ini.
Years. But I don't want to lingering. I don't want.
Mempercepat penyatuan Taiwan ke dalam Cina kan.
Makanya kenapa alasan kita ngambil gedung ini sih.
Saya. Nah, pada waktu itu.
Kalau sekarang latihanku mau difokus jadiin guard sekarang.
Dua partai yang semula mengusung pasangan Anies Baswedan dan pasangannya Muhaimin Iskandar.
Kalau sekarang saya lebih ke banyak nontonnya dan saya ingin memposisikan diri saya kayak si Luka Doncic.
Tapi kalau klub berbeda.
Lantas bagaimana dengan partai pendukung Anies Muhaimin?
Cuma ya kesulitan.
CNN Indonesia menemukan pengembang pernah mengajukan konfirmasi ruang ke Dinas Tata Ruang Kabupaten Tangerang pada 2017.
Nah, memang di dua titik ini berpotensi menjadi kepadatan.
Ia sempat melambai kepada kamera.
Sehingga nanti masyarakat ini bisa tidak tinggal lagi di tenda.
Oke, untuk mereka yang berada di panti jompo gitu ya, yang menghabiskan masa tuanya di panti jompo.
Oke, kalau kita berbicara soal sirkuit sendiri memang sudah selesai begitu.
Bisa lebih bahaya, dampaknya bisa lebih berbahaya. Betul.
Pria ini memastikan seluruh proses restorasi.
Pihak pengembang mengklaim baru melakukan serah terima 4.800 unit apartemen. Sampai dengan 2025.
Ya tapi lumayan lah ya, nonton udah banyak tuh.
Nah, langkah yang pertama ini, dua langkah pertama ini sebenarnya adalah seperti kita melihat.
Dana desa setiap desa saat ini kalau digabungkan dengan itu kan ada tiga.
Kalau itu lemaknya adanya di dalam struktur beban biaya gaji dan sebagainya.
Selain itu juga untuk mengantisipasi jika sopir mengerem mendadak.
Kita akan lakukan upaya terbaik untuk bisa memastikan semua kebutuhan ini dapat dilayani.
Oke, karena tinggi sendiri ya bener.
Sebenarnya definisinya localized, bukan kayak iklim yang menyeluruh gitu ya.
Apalagi menyangkut dengan latihan, persiapan gitu kan.
Setuju nggak dengan harga berapa gitu.
Terus nenekku di keluarga bapakku itu.
Lima kali keluar masuk penjara, kini ia sadar dan ingin kembali ke jalan yang benar.
Karena memang jalan tolnya harus ditutup gitu.
They focus, they got it all together, they got all the coaches. Terus.
Puasa lebih panjang, 17 jam ya kurang lebih ya.
Mungkin orang kaya juga duitnya, tapi nggak.
Imunitas kita bisa meningkat dengan social connectivity.
Mas Alvin, apakah kejadian-kejadian terkait dengan harta kekayaan pejabat yang tak wajar yang akhir-akhir ini mencuat di publik?
Dalam rangka memperkenalkan bahasa Indonesia gitu ya.
Dan itu poin penting buat saya.
Apa sih yang menjadi kesenangan buat Mas Dito untuk melakukan untuk sebagai kolektor di NFT?
Elang Jawa, burung kutilang, perkutut,
Ini memang sengaja diubah seperti ini kepada presiden untuk tidak biasa dari tahun-tahun sebelumnya.
Lokasi yang strategis dan tidak jauh dari stasiun.
Jadi lebih baik dikembalikan ke Setnek begitu ya pemeliharaannya.
Karena yang selama ini aset desa atau sebutan lain yang dinamakan.
Ia diterima di Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Di data yang saya baca, beban gaji dan SDM di GoTo 7,4 triliun.
Karena sistem imunitasnya lebih rendah dari orang dewasa.
Mengekspresikan kemampuan di bidang seni.
Kamu udah main semi pro.
Salah satu ex korban penculikan aktivis, Petrus Haryanto,
Cuman Reza nggak pernah juara Limanas, kasian.
Itu karena rasa penasarannya sih.
Tiga pointnya bagus, dari jauh bisa poin.
Salah satu hasil kreasi buatannya adalah QR Code ini.
Sebuah kelompok yang mengadvokasi orang tua dan wali.
Sensasinya kita ngerasain rasa umami dari daging.
Ibu, justru makanan kudapan untuk anak balita itu memang seperti ini.
Iya, soalnya tadi gue ngobrol di live juga si Vildan tuh salah satu yang males pemanasan, Cen. Dia udah ngakuin sendiri.
Termasuk ini apa yang waktu.
Bahkan para peserta membatasi porsi makanan hewan peliharaannya beberapa jam sebelum mengikuti lomba.
Untuk mengungkap kasus sehingga status Prabowo masih disebut terduga pelaku.
Konsolidasi data yang kita sudah lakukan satu hari ini, jadi benar-benar kita cross check berapa yang teridentifikasi nanti akan disampaikan oleh Bapak Kepala.
Tapi maksud saya di apa kampus itu kasih beasiswa juga nggak ke atlet?
Dan gue gak expect juga mereka, dan gue rasa semua penonton gak expect kalau Stoke City main bagus.
Naik, naik, dan saat itu pun langsung juara.
You know? Oke. Yeah, of course.
Di kantor imigrasi Jakarta Timur, warga juga menyambut antusias aturan baru ini.
apply.darmasiswa.kemdikbud.go.id.
Both at home and at school. So, for example, trauma can cause a
Nah, ini yang membuat orang melihat bahwa.
Kita bisa jalankan dengan
Berdatangan seperti Goto dan Blibli. Sampai akhir 2022, setidaknya terdapat 59 emiten baru yang resmi
Ini kan kalau misalnya kita melakukan one way.
Dalam format yang lebih menguntungkan.
Kita sih berharap sebenarnya polisi transparan saja apa sebenarnya yang terjadi.
Terus isiannya juga dagingnya banyak.
Tujuh di antaranya sudah menerima pencairan biaya sewa kontrakan per Senin 13 Maret kemarin.
Lama-kelamaan petani perlahan tapi pasti akan beralih ke komoditi lain.
Promosi pembangunan kota baru di daerah Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat tersebut dilakukan secara masif.
Bekerja di perusahaan rintisan seperti startup, unicorn, hingga decacorn.
Harganya pun dijual mulai Rp15.000 untuk kerupuk ikan.
Bahkan, klepot juga dianggap dapat membuat makanan lebih awet. Rizka Rizlia, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Teratas dunia yang memiliki kualitas udara buruk. Pada 15 Agustus 2023, Jakarta juga berada dalam posisi kota teratas dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Tapi gue udah kasih, gue udah berkontribusi loh.
Terakhir, petugas akan menerbitkan surat keterangan pindah memilih atau yang disebut Form A.
Orang, barang, muatan segala di perairan sekitar Indonesia.
Kita bukan penandatangan daripada International Convention for the Refugees.
Sangat hati sekali, terus tanya juga kiri kanan segala macam. Ya kan.
Ih, pusing gua ngedengarnya juga anjir.
Puan Maharani selaku Ketua DPR RI sekaligus Ketua DPP Bidang Politik PDI Perjuangan untuk melakukan ataupun bentuk tim pemenangan Pileg dan juga Pilpres 2024.
Enggak. Kita benar-benar mencari, kita melakukan sesuatu gitu.
Jadi bukan berarti kemudian.
Udah sekitar dari zaman sekolah dulu saya ya di sini.
Dari umur 12 tahun sampai lulus kuliah. Dilatih di situ. Mereka di situ kayak PPOP.
Survei dilakukan untuk menghitung jumlah individu dalam suatu populasi yang menunjukkan hasil positif atas penyakit tertentu.
Dia kan bisa digunakan saya umur 35 sampai dia aktif.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia.
Dengan pihak Jasa Marga di pos pantau gerbang tol Cikampek.
Bokap gue kan kebetulan tuh.
Akhirnya dia lama-lama dia bermasalah gitu.
Enggak, sebetulnya Bapak ini mau ke mana sih?
Karena periodenya lebih panjang kayak gitu.
Jadi itu sebenarnya hal-hal yang kami rasa penting harus beyond LHKPN begitu ya.
Berarti memang genetik sih ya?
Kemudian tadi ia diberikan kesempatan untuk berbicara.
Jadi ada biaya lebih besar nih. Bagaimana melihat hal ini, Bu, dari sisi perkembangan investasi dan persepsi masyarakat sendiri, Bu?
And then the owner, Koko Hahi.
Jadi sumbernya adalah pertama pandemi.

Olahan tradisional ini pun kini juga harus mampu bersaing dengan kuliner kekinian, khususnya dari mancanegara.
Jadi kita isolate kemungkinan-kemungkinan.
Pastinya para orangutan ini tidak akan kehilangan habitatnya.
Gelandang udah ada Rice ya gantinya si.
Sensasi pertama dari tekstur ya, ini benar-benar empuk. Jadi sekali gigitan langsung kena. Yang
Yang dari kemarin nanya-nanya mulu nih makannya nih.
Ya kami tentu harus lebih memprioritaskan yang tadi.
Bahwa perusahaan ini ternyata tidak pernah menangani korden gitu misalnya.
Sudah kembali ke Jakarta untuk menikmati.
Seperti demam tinggi, kelelahan, dan nyeri persendian.
Misalnya success story negara-negara lain.
Itu sudah tidak ada keadilan.
Untuk mempelajari lebih lanjut tentang projectnya dan jangan mau dibayar dengan koinnya atau tokennya gitu, tapi emang dengan mata uang biasa aja.
Kalau scientist, heat wave itu apa sih sebenarnya?
Tapi kalau mereka melihat Indonesia itu loyo.
Dari Halim Kediri, namanya Lee Guanming.
Ini langkah yang actionnya nih, baru actionnya di sini.
Sehingga mereka misalnya masak sendiri seperti itu gitu.
Tetapi ternyata unemployment rate di Amerika sendiri sangat rendah.
Bagaimana keluarga ini harus memberikan treatment.
Nggak tahu ya, gue waktu itu linknya karena bagus ya.
Pertama, memang semua orang itu memiliki posisi kedudukan yang sama di mata hukum.
Tapi ya itu sekitar intronya lah.
Apa namanya, untuk membangun demokrasi.
Berapa banyak yang bisa datang pada acara buka bersama seperti itu. Itu.
Padahal banyak sekali perempuan-perempuan yang terdampak gitu ya.
Emiten telah melantai di bursa.
Tapi bagaimana dengan partai yang ada di belakangnya?
Ya, yang pertama Mas, ini sebenarnya kan status bandara yang kemudian diturunkan ini.
Waktu itu bisa medali perak itu buat Indonesia. Terus.
Langsung beralih untuk menggunakan mobil listrik.
Abbas Talk. Kalian semua masih mendengarkan Abbas Talk.
Dulu yang nulis buku sejarah di Purbalingga itu Triatmo.
Perlahan beralih menjadi pembuat kenalpot braling.
Apakah kemudian sudah dibuka untuk umum untuk bisa melakukan kegiatan ibadah di sana?
Kita rapiin ya, manajemennya pasti, terus organisasinya pasti.
Nah, ini sudah terjadi kepadatan, kita lihat akan seperti apa situasinya untuk masuk mencari parkiran.
Dalu jam 7.30. Nonton film gratis.
Jadi masyarakat itu bisa mengurus di PPS, PPK, dan kabupaten kota di lokasi tujuannya.
Karena dalam banyak keberhasilan diplomatik Indonesia misalnya di Filipina Selatan.
Padahal ada banyak sekali kader-kader perempuan yang potensial dan juga banyak sekali orang-orang atau perempuan yang punya rekam jejak yang baik dalam isu perempuan.
Mungkin hati-hati sekali nanti perwakilan Indonesia, envoy Indonesia tidak menggunakan kata harus, tidak menggunakan kata mesti.
Paling panas sepanjang 100.000 tahun terakhir ya. Jadi panasnya serius banget ya. Dan tahun ini juga di awal
Sama Qatar dilunasin kalau udah. Karena nggak ada ngincer Højlund, gue rasa ini cuma ngincer doang.
Kan kebetulan gue pernah sekali dua kali gitu kan.
Di mana terjadi kenaikan suhu rata-rata.
Pemutusan hubungan kerja atau PHK mengintai pekerja di industri padat karya. Pada akhir
Hari ini rata-rata sudah mendapat fasilitas yang lebih baik daripada tadi malam tentu saja.
To traumatic events really shift into survival mode.
Atau CLC Purbalingga sebagai penyelenggara.
Olahraga yang juga disebut equestrian ini.
Jauhari tahu, kedelai organik tidak akan menjawab kebutuhan kedelai konsumsi dalam skala besar.
Karena kita mengurangi nih akses masuknya penerbangan internasional ke Indonesia.
Kita cicipin saja ya, seperti apa.
Di bawah bimbingan seorang guru pembina di tempat mereka bersekolah.
Nah, terus lu baru ACL 2017, soalnya 2016 kan lu gak cedera ya katanya.
Saya ngejarnya tahapan-tahapan.
Kapolri menyatakan hingga H-2 jumlah pemudik dibandingkan tahun lalu.
Apakah juga berpengaruh kebijakan ini terhadap
Menyatakan penolakannya terhadap pengesahan Undang-Undang Omnibus Law Kesehatan ini.
Nah, untuk total volume lalu lintas sendiri tadi jika dibandingkan dengan normal itu naik mencapai 51%.
Belum lagi kalau kita menggunakan mobil listrik.
Jika program percepatan kendaraan listrik bisa direalisasikan,
Nah, kalau memang kita melihat efisiensi itu merupakan salah satu hal yang fundamental.
Mereka tuh waktu itu belum.
Terkendala baik secara struktural maupun secara kultural di dalam proses politik gitu.
Salah seorang pembuat tempe di kampung ini adalah Budi Hartono.
Oke, artinya memang ketika.
Itu belum bisa dikatakan baik.
Lebih dari 280 juta rupiah.
Dan hingga 26 Juli, virus ini sudah menginfeksi sekitar 82 anak di bawah 5 tahun.
Gerbang tol utama kami yang menjadi tujuan dari para pemudik gitu ya.
Kalau misalkan kita ini kan masjid-masjid suka ada buka puasa bersama atau mungkin bagi-bagi takjil seperti itu ya.
Ditemukan relief-relief peralatan masak tanah liat di kawasan Candi Borobudur.
Tapi saya mengajari mereka menjadi bos sendiri.
Sebenarnya yang kemarin sebelum menuju nasional kita masih normal-normal aja kayak seminggu 4 kali.
Ya, di Prancis ada kok salah.
Dengan nilai yang sudah lebih tinggi pada saat itu.
Pak Ganjar juga punya keunggulan di dalam wujud peran serta beliau dalam berbanyak kerjasama internasional yang diselenggarakan di Jawa Tengah.
Ini perlu untuk diketahui oleh semuanya, masyarakat luas.
Bila tak mendapat penanganan yang tepat dan cepat.
Sering sering ke Jawa, kalau nggak ke Sulawesi mereka hari 100 km gitu.
Dan juga salam untuk para pendengar SBS Australia.
I'm so happy they doing well.
Nah, kenapa gue bilang beda bumi dan langit?
Jadinya kayak di Amerika kita punya ada video class.
Spoke ini adalah bandara penyangga.
Dokter-dokter juga buat untuk nanggulanginnya itu tuh.
Kemudian setiap jam 17.00 setiap hari kita akan melaksanakan kegiatan seperti ini, ya, konferensi pers.
3,6 triliun rupiah.
Bahkan studi kami di Puskapol itu menunjukkan bahwa ada banyak sekali kader-kader partai politik di tingkat daerah.
Jadi harapannya banyak teman-teman yang nantinya misalnya perempuan masuk ke dalam parlemen.
Di mana Melbourne ini juga terkenal dengan upaya pembangunan dan sistemnya yang sangat.
Atau tiga perusahaan yang menawarkan.
Karena begini, dalam konteks jiwa kenegarawanan itu.
Dengan memberi kendaraan listrik.
Gue ngomong, ini Vildan harusnya tahu gue.
Tahun sebelumnya itu kan banyak pemain yang di.
Yang paling penting dalam tahap ini adalah wajib membawa serta dokumen bukti alasan pindah memilih.
Agar kuda sehat dan tidak gampang stres.

Biasanya bisa naik kereta, tapi pas bulan Desember ada protes.
Sampai jelang Liga Top Eropa.
Tak sedikit warganet yang mendoakan kesembuhan David dan memberikan dukungan agar David lekas pulih kesadarannya.
Misalkan kerangka acuan kerja begitu.
Nah, terus komplainnya di mana?
Maksudnya memperhatikan hal-hal detailnya kayak.
Tapi ke atasan di lembaganya.
Itu adalah kesederhanaannya tetapi memiliki makna.
Dan dalam perjalanan sejarah bangsa kita tahu PDIP itu sudah sering beroposisi ke Orde Baru, beroposisi gitu ya.
Suka ikut latihan basket.
Oke. Got a lot of energy, man.
Adalah pendekatan yang sesuai dengan usia.
Jadi setelah dialihkan gitu ya, ditempatkan.
Kalau ada alternatif ya.
Dalam arti bagaimana memanfaatkan salah satunya ya fungsi alam.
Kita hampir lebih dari 6 bulan di PKPU itu sendiri ya.

Cedera tuh sebenarnya bukan masalah.
Tapi sekali lagi ya memang ini harus kita lakukan untuk penataan.
Memang kita keputusan itu kita ambil.
Gitu banyak yang mempeributkan.
Faisal tuh ya masih bakat-bakat biasa-biasa aja.
Itu memang cost-nya akan menjadi lebih besar.
Jadi kalau bicara soal dampak kepada siapa saja.
Jadi harapannya di pemilu 2024 kita bisa mencapai nih angka minimal yang sudah menjadi konsensus secara internasional gitu ya, 30% itu.
Membuat informasi komposisi dari menu.
Benjolan FAM hanya berada di jaringan payudara.
Karena air itu kan salah satu sumber hidup manusia gitu. Betul.
Si daging sapinya ini empuk banget.
Itu semuanya dibangun oleh pemerintah.
Di daerah Cikarang. Nah, ada apa saja penasaran? Ikuti saya terus ya. Let's go!
Oh iya, iya. Ini kan gue kalau gue denger dari, gue kan kemarin nanya ke Reza juga kan.
Setelah nanti terjadi disahkan di RUPS kita lanjutan.
Nah, yang kedua sebenarnya dari segi subjeknya sendiri ya.
Kita bicara soal kekerasan seksual, perempuan juga terdampak.
tetapi saya selipkan informasi sedikit bahwa memang sekali lagi pdip memilih jalan gotong royong ditegaskan oleh sekjen pdi perjuangan
Ya, agar kuda jago melompat seperti ini,
Jadi Mak Pru, lihat nih giginya.
Sehingga setelah tanggap darurat, mulailah kita membangun rumah-rumah masyarakat yang rusak berat itu.
Sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Masyarakat juga keuntungannya lumayan menjanjikan.
Festival Film Purbalingga memang berskala daerah.
Permainan yang biasa dimainkan anak-anak tempo dulu. Mulai permainan perorangan seperti
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Liani Taruyat.
Mungkin alasan lainnya lagi adalah iming iming cuan ya.
Salah satunya mungkin jawabannya apakah
Makin bisa ditekan gitu loh.
Ke mana? Tentunya ke wilayah yang terdekat kan.
Jadi kalau pembalapnya out dari tikungan, tidak langsung masuk gravel, masih di area run off.
Daripada saya harus bayar ke beberapa tagihan dan ini menumpuk.
Lu kan udah beberapa kali kena ACL.
Nah, ya kan? Ini karena matahari tidak sepenuhnya terbenam di bawah ufuk.
Kita berjanji untuk segera mungkin meningkatkan jumlah penerbangan dan.
Garam merica ini, yaitu salah satu yang dikelola oleh orang Indonesia.
Komnas Perempuan kan juga menyampaikan dan Komnas HAM juga menyampaikan bahwa.
Kalau kita ingat Pergub DKI.
Nah, yang pertama, action yang pertama adalah tidak menambah hutang baru.
Dengan menjadikan udara yang kita hirup menjadi bersih hingga kita merdeka dari polusi.
Tapi di sekolahnya dibayarin kosnya, rumah.
Penyerahan yang terus tertunda membuat sekelompok pembeli apartemen Meikarta.
Nah, salah satunya adalah Dito Sitompul.
Iya, sangat tidak mencukupi.
Mas Imam, berapa umurnya usianya?
mengajukan diplomasi kepada negara mana pun di dunia.
Encourage for people is to recognize.
Budaya-budaya yang religi, budaya-budaya yang islami.
Dengan tahun 2029. Dalam pemilihan umum tahun 2024 dengan perolehan suara sebanyak.
Tidak hanya tempe saja, cuma ada beberapa produk lainnya.
Lalu juga bicara soal perempuan dan keamanan, perdamaian.
Belum lagi pemisahan terminal internasional dan domestik yang itu tentu akan menimbulkan inefisiensi.
Purbalingga itu adalah daerah Ngabehi, bawahnya Adipati Banyumas.
Beruntung truk berhenti mendadak hingga ia pun selamat.
Kita akan lihat seperti apa kemudian dan terus mengawal bagaimana penuntasan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Tetapi transisi di mana post pandemi masyarakat kembali ke era perbelanjaan normal.
Tapi berbicara sedemikian rupa sebaiknya.
Ketika harga kedelai di pasar dunia itu naik atau kurs rupiah kita melemah, ya.
Keluarga berpendapatan rendah saat ini menanggung beban terbesar.
Children who experience prolonged exposure.
Tetapi mereka memberi catatan agar titip jual dilakukan dengan mempertimbangkan harga unit yang pantas.
Hasil audit yang akan dilakukan nantinya.
Inilah Kampung Tempe, Kelurahan Sumbertaman, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Itu aduh butuh orang-orang yang pinter, Mbak.
Anda mau bicara mengenai tajil yang kita ingin dapatkan di Norway.
Ke PT MSU untuk penyelesaian proyek Meikarta.
Berarti lu tuh pertama awalnya kan bukan ACL ya, meniskus dulu ya?

Jadi kalau bubur mungkin kita nggak makan diaduk.
Pertama ada ekstensifikasi, menambah areal sampai kurang lebih 1.500 hektar.
Mas, kalau tadi Anda menekankan memang dari segi pengawasan, kemudian juga pelaporan LHKPN.
Dan lu cedera lagi setelah PON atau abis tahun depan ya? Tengah-tengah tahun kali ya?
Sebenarnya ya pengen pasti emas.
jangan kemana mana tetap bersama kami di pilihan indonesia jelang de l baca pres dua ribu dua puluh empat
Gue lebih main di posisi 5 sebenarnya.
Lalu tadi kalau kita lihat dari pidato yang tidak biasa tadi.
Makanya kita lihat tadi di akhir pidato menyebutkan kepemimpinan itu yang seperti apa.
Termasuk sopirnya juga, makanya dibatasi di situ.
Dan tidak menyebar pada organ.
Mereka ingin memberikan juga kepada orang-orang di sekitarnya fasilitas-fasilitas itu.
Nah, bagaimana implementasi hingga saat ini yang Anda lihat?
Nah, ini sebenarnya yang selama ini instrumen itu lemah ya. Jadi lebih fokus banyak ke aspek deteksinya.
Angka ini meningkat pesat dari jumlah pemudik tahun lalu yang berjumlah 120 juta.

Saya bukan menganggap Perbasi salah.
Sempat menjadi salah satu pekerjaan yang diincar para fresh graduate.
Negosiasi kita bukan semata-mata mengenai soal hutang kita kepada mereka.
Semua total game ya, bukan hari, bukan per.
Jadinya keretanya semua nggak ada.
Nah Pak, momentum Ramadan ini dan juga pelonggaran aturan COVID.
Selanjutnya hadir. Nah kan waktu itu alasannya kenapa tidak hadir?
Kita kayak jaga pola makan sehat.
Being honest, right? Banyak banget yang begitu. Sekarang.
Atau mungkin ada anak-anak yang nyewa untuk latihan itu kan.
Ayo kita jalan lagi, kita kayu sekuat tenaga untuk sampai ke tujuan.
Konsumen akan beralih ke produk konsumsi yang lebih murah dan otomatis permintaan tahu tempe menurun.
Nyatanya kini bisa berubah menjadi minuman penunjang gaya hidup.
Yang tadinya awalnya saya itu rehab.
Misalnya untuk pembahasan undang undang.
Mengeluarkan uang senilai lebih dari 230 juta rupiah.
Kalau yang di Manado saya belum buka, ya kan.
Disebutkan langsung di depan podium.
Going to school in USA, going.
Gitu. Jadi pas minggu depan atau bulan depan kita lawan mereka udah tahu harus ngapain.
Nah, apalagi dan dulu di Kalam Kudus mah tuh.
Sebab Jokowi ingin keterbukaan informasi sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Namun menjaga jarak, rajin cuci tangan,
Itu sih sebenarnya terapi yang akan dicoba waktu itu.
Tetapi sebenarnya kita dipandu oleh beliau.
konsumsi dalam kuliner lokal mereka.
Coach kan waktu pindah ke Jakarta itu kan dipanggil.
Meski ditanam pada musim hujan,
Ya, bahkan tadi balita umurnya 1,5 tahun.
Pertama kali gitu dia, Coach Fanny namanya.
Soalnya dari kemarin banyak banget yang nanyain si katanya Areza kan.
Nah, ini menunjukkan juga kita bisa memaknai bahwa.
Bagi produsen, harga ini terlampau tinggi.
Itu didikan mereka yang keras.
Banyak sekali warga Indonesia yang ada di Oslo dan di kota-kota yang lain di Norwegia.
Santri di pesantren Metal Taubat juga diberi kebebasan.
Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sahur Bareng CNN.
Film tersebut dibuat oleh siswa SMK YPLP Perwira Purbalingga.
Apakah setelah ini akan ada penahanan terhadap Ibu Pece begitu?
Ya udah mau ke arah sana, tapi kan keburu lihat si kakak ke Amerika gitu.
Ya, memang saya sering sekali bermasalah dengan pinggang.
Makanya dia jago banget. Si ya itu.
Rumah yang rusak ringan ada 12.641 unit.

Menko Polhukam Mahfud MD angkat bicara terkait peluang dirinya ditawari posisi sebagai calon wakil presiden setelah PDIP mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden.
Menurutmu kelebihannya apa, kekurangannya apa? Terus dari awal saya udah bilang, shootingku dari range.
Tadi kami melihat ada Arsjad Rasjid, lalu kemudian Todung Mulya Lubis sebagai deputi hukum dari TPN Ganjar Mahfud, dan yang terakhir ada dari Andi Wijayanto sebagai deputi analisa politik dari Ganjar Mahfud begitu.
Tentu peluang untuk proses hukum berjalan juga semakin kecil ya.
Nah, boleh tahu nggak Little Bandung ini apa, Pak? Silakan.
Kolonial Tiongkok dan Jawa di kawasan yang masih aktif ini.
Nah, kalau yang ini nggak tahu nih. Udah.
Nah, Mevri, saat ini memang masih cukup banyak rekan-rekan media yang berkumpul di depan gerbang Istana Batu Tulis.
Objek wisata yang peduli terhadap lingkungan.
Berapa hari kemudian ankle.
Ya memang tersita banyak ya.
Ini bisa dibangun berdasarkan dana bantuan-bantuan non pemerintah.
Level kepedasannya pun bisa dipilih sesuai selera yang dihitung berdasarkan takaran sendok.
Itu Tony Parker, Nicolas Batum sama Evan Fournier mereka berasal dari situ.
Yang pasti apa pun itu puasanya diharapkan bisa tetap berjalan lancar begitu ya.
Karena itu emang jadinya kalau udah masuk U nasional itu udah bisnis.
Kita itu jangan terdistract karena persoalan remeh temeh.
Nah, sekarang Pak Prayit sebagai seseorang yang aktif.
Mungkin kebanyakan negara berkembang itu ada sekitar daerah yang panas-panas soalnya.
Pak Fabi, kita langsung saja ke tema diskusi kita pada pagi hari ini.
Kemarin hari Kamis kemarin lagi off.
Tidak hanya soal rasa, namun branding produk menjadi kunci penting.
Kue warna-warni dengan ragam pilihan rasa.
Kian memburuk, dikhawatirkan akan memukul perekonomian dalam negeri. Pemburukan dari
Dibandingkan dengan beban gaji terlalu besar.
Dari berbagai perspektif. Ini adalah kekayaan dari hubungan internasional yang bisa melihat satu aspek dari banyak perspektif. Oke, menyoroti apa yang terjadi di sana dari berbagai perspektif, tapi kan sebetulnya publik, apalagi Indonesia adalah negara Islam.
Kepada dari Megawati kemudian Ganjar Pranowo.
Tanggal 17 kalau nggak salah.
Ya kan menurutku ya.
Ya mungkin pelatih-pelatih hebat itu kalau nggak ada di dalam timnya itu pelatih hebat.
Beserta spot foto yang instagramable di sini.
Yang ramai bukan 17-nya, JIS-nya yang ramai.
Karena dia cederanya itu bukan di otot.
Bila tidak berhasil juga, LBH Surabaya memiliki langkah lebih lanjut untuk menyadarkan perusahaan yang nakal.
Kan banyak pemain yang nembak terus kan.
Terjadi di bagian lintang menengah hingga ke tinggi umumnya kayak gitu. Oh. Apalagi di bagian-bagian negara-negara.
Dan nggak ada yang bisa membayari gitu loh, bisa mengongkosi.
Mas Revo, ada beberapa poin yang kemudian menjadi perhatian publik begitu ya.
Begitu juga dengan dari pemilih-pemilih partai dan juga termasuk dari orang masyarakat yang puas dengan kinerja Presiden Jokowi.
Bisa sampai lompat-lompat gitu dengan kudanya ya.
Ada protokol pemerintah, kemudian vaksinasi yang tadi sudah disebutkan dan juga isolasi.
Cuman emang awal dari awal main basket pun gue kayak.
Apalagi kalau DPR mengatakan setuju.
Atau tanggal 31 Maret sampai dengan 21 April adalah sebanyak 1,6 juta tiket.
Belum ada yang datang. Hendo untuk gue sudah selesai karirnya.
Sama seperti penyakit flu pada umumnya, flu tomat dapat sembuh sendiri.
Pelatihnya Hatek, bosnya Hatek pada nonton semua.
Mengenai izin usaha yang dimandatkan.
Kementerian Perhubungan pun telah memprediksi sebanyak 193 juta orang akan melakukan mudik pada tahun ini.
Seperti ketupat atau mungkin beberapa makanan khas yang keluar.
Ini pada pukul 18.30 dan akan dimulai pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Menurut warga, Senin siang, aksi adang truk yang dilakukan para remaja ini.
Dan harapan ke depannya, maka seperti yang telah kita sampaikan misalnya di kaitan dengan inovasi dan startup.
Kira jadi. Tapi sekarang.
Tapi tentunya kita juga harus ingat bahwa kalau kita berbicara soal pertahanan, keamanan itu kan tidak terlepas dari ide-ide.
Dari segala jenis liga.
Pekan lalu, Komisi Pemilihan Umum KPU RI menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai presiden dan wakil presiden terpilih periode
Sementara ini cuma 1 kintal kurang lebih lah.
Ini memang sangat mendalam karena tipe daripada kreditur kita juga ragamnya juga bermacam-macam.

Sejak Jumat 10 Maret lalu, secara bertahap PT Pertamina menyalurkan dana bantuan sewa kontrakan.
Atau ada beberapa wilayah yang memang rasanya tidak pernah maghrib karena selalu ada matahari.
Nggak gitu, Ko Riki itu pasti orangnya
Apa pengobatan alternatif kah atau apa yang dimaksud?
Namanya dana tunggu hunian.
Yaitu tentang program Dharma Siswa Scholarship.
Jadi salah satu upaya untuk penanganannya adalah dengan melakukan ya tadi urban planning.
Kalau kemarin berarti belum sempat ke Perancis dong? Kemarin-kemarin?
Scratch ini biasanya diakibatkan roller daripada pemutarnya sebelumnya ya gitu.
Para pembeli biasanya menggunakan layangan.
Masih dari Surabaya, peluang cuan dari berjualan jamu kekinian pun dilirik oleh Elsa Puspasari.
Dan tempe berukuran kecil dijual mulai Rp2.000 hingga Rp5.000.
Alasannya karena semua tim IBL punya apa ya?
Serta bangunan yang tidak sesuai spesifikasi.
Maksudnya Kelly tuh emang dia kan gak mikirin apa apa bro.
Maksudnya kalau emang lu mau main basket ya nggak perlu mikirin itulah.
Dugem. You didn't do anything shit lah. You can ask my teammate. I always go sleep early. You know.
Cuma di rumah rumah.
Tapi kartu kredit itu udah nggak bisa digunakan lagi.
Dan ini saya pikir ini adalah cara berpikir dari capres 1, 2, dan 3.
Soalnya kita udah ketemu Jatim tuh udah 2 kali kan.
Menyebabkan heat stroke. Mungkin itu juga yang bahaya gitu ya.
Nah nantinya kalau misalnya emang dia harus balik ke Spanyol.
Ini perlu kami sampaikan kembali bahwa program ini berlangsung selama 28 hari.
Agar uang itu diambil dalam tanda kutip sah.
Sekolah Perancis dibelajarin bahasa Perancis.
Ini rehabilitasinya lagi jalan, bagus semuanya.
Tempat ini akan menjadi rumah bagi 8 individu orangutan Sumatera yang tidak dapat dilepasliarkan ke hutan sebagai habitat aslinya.
Tidak ada atau belum ada yang bisa bergabung.
Mbak, celakanya tahun 2023 menurut saya adalah tahun gelap untuk startup digital, Mbak.
Dan juga bisa terbang dengan aman dan nyaman.
Apakah ada persiapan khusus begitu untuk di sirkuit terkait dengan hal ini?
Tapi karena sering nyasar, dilatih kita.
Kalau Lebaran kayak gitu-gitu. PT.
Kalau dari sisi lingkungan tadi beliau nyinggung soal bagaimana industri sumber daya alam kita.
Artinya strategi konten itu kan harus dipikirkan.
Tapi ya sebelum saya juga kayaknya iya deh.
Dengan jumlah kendaraan mencapai
Dan misalnya kita lihat bagaimana di jilid 1 beliau sangat concern bicara soal infrastruktur gitu ya.
Menurutnya, yang menjadi keluhan utama petani sejak lama adalah tidak adanya jaminan harga layak.
Lu dapat 1 menit aja lu harus buktikan.
Antara negara maju dan negara berkembang.
Memasak menggunakan klepot diperlukan teknik khusus.
Ya, jadi memang ke depan adalah apalagi di drive oleh pandemi, kita semakin go digital.
Ini bisa dimulai dengan mengenalkan keunggulan kedelai lokal.
Baik, terima kasih Pak Irfan Setiaputra untuk waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today. Selamat pagi, Pak.
Selain berfokus pada kasus individu, ia juga mengawasi beberapa program pendidikan parenting.
Itu kenapa Kak Teguh juga emang keras banget kalau miss free throw sama turnover.
Tiongkok sendiri ada virus yang secara gejala ini mirip dengan apa yang terjadi di 2019, yaitu adalah SARS-CoV-2.
Di desa-desa Kabupaten Kebumen khususnya.
Bahkan saat ini solusi yang tepat sepertinya adalah dengan naik transportasi umum.
Ya, kita tergabung dengan Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra.
Aktivitas saya sekarang ini di Wired Indonesia kan.
Ya, jadi untuk mencapai persetujuan ini prosesnya panjang sekali.
Rangkaian kegiatan presidensi G20 Indonesia dimulai pada 1 Desember 2020.
Mira, tadi kan Mira mengatakan bahwa pusatnya ini sebenarnya ada di masjid ya.
Itu saya baru dikasih kepercayaan sama Abah Soleh untuk bangun sebuah.
Sesekali tepuk pelan juga di bagian leher kuda atau mengelus bagian kepala kuda.
Yang seharusnya memberikan rasa aman dan nyaman bagi mereka.
Masih ada korban hilang dan ini masih dilakukan pencarian secara terus-menerus.
Jadi saya ingin katakan bahwa kompleksitas.
Dia always got my ear.
Tapi kita membangun ketahanan di bidang keamanan lewat pembangunan secara terstruktur di bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, dan hubungan antar top leader secara lebih baik.
Jumlah orang yang terkait dengan internet.
Nah, untuk hal-hal yang seperti ini.
Jadi kita akan memberikan contoh kepada masyarakat.
Karena kita juga dari sekolah.
Lutut yang sangat sulit disembuhkan itu.
Disebabkan oleh sejumlah faktor utama.
Ya, inilah olahraga berkuda atau equestrian.
Teknik-teknik big man zaman.
Masyarakat di berbagai daerah di Indonesia.
Di BMKG pun juga sama.
Dan itu penyerahan unitnya selambat-lambatnya Desember 2025.
Jadi ini sudah sesuai dengan apa yang ditentukan.
Banyak yang bertanya juga, apakah strategi memberikan promo itu juga menjadi salah satu
Kami bertanya apa dasar pemilihan menu tadi.
Itu rekan-rekan media yang perlu saya sampaikan.
Ini tidak semua 9 itu pasti salah semua.
Soalnya poin kita yang utama tuh mengutamakan kualitas daripada harga.
Oh ya, jadi yang titipan-titipan itu kebanyakan justru.
Iga, sama ini juga nanti ada bakso mercon lava. Aduh, gede banget. Seperti ini. Mari kita.
Hanya saja kemudian PP nomor 11 2019 di dalam pasal 100 itu.
Nah, Ibu Pc ini saya khawatirnya belum pernah diperiksa kedudukannya sebagai tersangka.
Konsumen juga kerap mengeluhkan tingkat kebersihan kedelai lokal.
Soalnya kan gue tahu di Montpellier itu ada stadion bagus juga tuh di situ kan.
Itu empat isu krusial gitu ya yang memang menjadi highlight pasca forum dialog tersebut gitu.
Saya pengen tahu Pak, poin-poin penting dari penandatanganan MOU ini, itu apa saja Pak?
Misalnya, bagi pekerja bisa melampirkan surat keterangan dari kantor.
Ya, Prof, berarti Anda mengatakan iklim global.
Tapi hasil panennya, saya akan perlihatkan polongnya ternyata cukup besar.
Hal ini memberikan keuntungan yang bervariasi mulai dari jutaan hingga miliaran rupiah.
Ditekuni oleh mantan guru seni rupa bernama Iwayan Sadra.
Selamat sore Bapak, kemudian Ibu Kepala BMKG, Ibu Profesor Dwi Korita Karnawati, PhD.
When I was growing up, waktu kecil kan main sepak bola.
Tampak sumringah sekali ini tampaknya.
Jadi dia tidak dibebani lagi ngurusi rumah jabatan.
I go running again outside GOR Pajajaran.
Tapi di desa-desa itu apakah sudah ada?
Dan sejauh mana progresnya, saat ini sudah menetapkan tiga tersangka.
Oh, itu awal mulanya kenapa sih, coach?
Jadi kalau apakah ini efektif atau tidak ya kita harus lihat ya.
Kalau Yuda itu demennya Damian Lillard katanya. Dia tuh kayak seperti Damian Lillard. Kalau lu merasa diri lu tuh seperti apa?
Setengah benar kalau bilang direct football kan direct football lebih memanfaatkan 50-50 long ball ke depan ya kan.
Makanya kalau di undang-undang, kalau kita dulu dilarang bicara dengan sopir kan gitu.
Masyarakat berharap adanya kenaikan tarif pada transportasi umum.
Ya pas lah ya coach ya, lagi pandemi juga lah ya.
Pendinginan secara alami memakan waktu hingga 4 jam.
Petrus mengatakan sejak 2009 DPR sudah membuat 4 keputusan politik tentang kasus penculikan aktivis.
Apalagi mungkin nanti pemerintah bisa menaikkan.
Karena semua komponen makanannya sudah matang.
Jadi ya panjang sekali siangnya.
Dan ketika ada pemasaran terkait perumahan ini.
Nah, tapi di tahun ini, Pak, ini kan pasti ada pelonggaran juga dong terkait dengan aturan COVID-19 di sana. Niatnya kan.
Nanti tim lain ketika misalkan nggak ada draft, pengen ke saya.
Oke, pengaturan cash flow itu penting ya.
Selama tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, tahun kelima itu.
Dan ini semua klasifikasi tadi Anda sebutkan adalah bagian dari merestrukturisasi hutang kita yang cukup besar.
Ya sama aja gitu, main-main aja gitu.
Serta kemudian melihat ini sebagai sebuah maraton, bukan sprint gitu ya.
Scorpio juara mengalahkan Tunas yang
Ini bisa disesuaikan dengan kebutuhan kendaraan dari konsumen mobil.
Kalau Filipina ngeluarin FIBA tim menurut gue agak berat ya.
Nah, selain itu untuk arus balik yang memang harus diantisipasi ini adalah di kilometer 66.
Gebrakan itu. Nah, mungkin sebelum saya bertanya, saya ingin kembali memperkenalkan bahwa Bapak Suprayitno SH adalah Ketua Lembaga Konsultasi dan Perlindungan Konsumen di Jawa Tengah.
Yang pertama ada masih hambatan terkait dengan faktor struktural.
Hal ini bisa dilakukan dengan mengkolaborasikan kendaraan listrik.
Tetapi dengan adanya siltap itu.
Bandara internasional menjadi domestik ini, Bu?
Pamer kekayaan dan lain sebagainya, tapi yang harusnya dipidana adalah korupsinya.
Sorry, 2003 yang masuk semifinal.
Oke, sebelum saya kemarin mengikuti kegiatan penandatanganan MOU, Pak.
Berarti kurang lebih memang sama seperti Indonesia ya.
Kalau sudah, bagaimana hasilnya?
Pada saat ini offline tetap harus.
Kita bubarkan, dibubarkan satu lokasi, di lokasi lain muncul lagi.
PBA dengan bubble-nya. Dan semua itu sukses gitu.
Sekaligus mencegah krisis iklim pada tahun 2050.
Menjadi bagian dari konsumsi mereka.
Beliau mengatakan, oh cawapres belum ada mungkin karena belum ada arahan Pak Lurah.
Baru 2-3 bulan lah.
Pekerjaan tambahan itu kan nggak bisa instan juga.
Kemudian juga tidak ada perangkat hukum yang bisa memberikan kekuatan.
Insya Allah Indonesia tidak akan impor lagi. Insya Allah seperti itu.
Nah kalau sekarang tuh di zaman lu pas sebelum lu, pas lu lagi 5 yang lu juara ini, latihannya tuh kayak gimana?
Jadi saya mau cobain.
Salah satu faktor yang menjadi pengaruh terhadap perubahan karakteristik dari startup sendiri.
Masa udah masuk ITB main basket ntar kuliahnya nggak kelar.
B.
Banyak upaya memang sudah dilakukan untuk memperketat hal ini.
Terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan.
Pengambilan keputusan untuk menitipkan lansia di Panti Werda.
Kamu basket aja katanya, ngapain main bola katanya.
Kaldunya itu pas menurut saya.
Di antar bapak-bapak, ibu-ibu lah gitu kira-kira gitu ya.
Karena tahun 50-an, 60-an, 70-an itu ada pasar rame.
Di balik keindahan saat mengudara, ternyata layang-layang bisa mendatangkan cuan yang menggiurkan.
Ya, nggak tentu sih, Pak. Kadang-kadang ya dapat 50, kadang dapat 60. Iya, kalau hari-hari biasa. Kadang-kadang.
Clutch banget sih, clutch banget itu orang tuh.
Tapi kayaknya waktunya sudah ini juga bisa.
Sudarmini memutuskan membuka usaha rumahan sendiri pada tahun 2009 dengan modal tak lebih dari 5 juta rupiah.
Kalau dilihat memang kelebihannya Pak Presiden dalam seluruh komunikasi beliau.
Karena di sini kita tidak perlu dengan berlatar belakang pendidikan yang tinggi.
Untuk menjual atau menyewakan unit kepada pihak lain.
Jadi berdasarkan pengalaman dia gitu, oh harus kayak gini kayak gini.
Jangan buang sampah sembarangan. Sri Hartono.
Dan bahkan kalau kita lihat kinerja investasi kita dari tahun ke tahun meningkat.
Tapi begitu udah putusan, ya sudah harus saling menghormati.
Sehingga mampu menumbangkan mantan.
Misalnya lagi di luar negeri, terus kemudian berpuasa yang jamnya itu bisa lebih dari 12 jam.
Ada celahnya segini ya coach ya.
Tapi tampaknya lalu lintas agak sedikit macet untuk menuju ke sana, membutuhkan waktu.
Humble. So many good players in Indonesia.
Jadi tuh wah gila nih kayaknya karirnya bagus di sini kayaknya.
Satu, RHT itu sudah janggal begitu ya, dilaporkan PPATK sejak tahun 2012.
Bedanya tadi cuma ada terminal domestik dan internasional.
Takut sih, tapi penasaran.
Melakukan suatu perbuatan pidana.
Dan perlu kami sampaikan pula bahwa sebelum MOU ditandatangani bahwa Wali Kota Melbourne,
Menurut gue udah sangat sangat sangat terbaik sih 2015 tuh.
Prof, kalau soal reshuffle Hakim MK apa tanggapannya? Reshuffle Hakim MK.

Sandra membuat telur dari bahan kayu.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Jadi sebelum anggota dewan yang sekarang pun.
Baru pindah ke sekolah Katolik Indonesia.
Jika saya duduk di baris terdepan, maka jaraknya tidak terlalu jauh dengan sopir.
Saya bermain di Perbanas, saya kan membawa Perbanas.
Bunga yang tinggi. Tak hanya itu, ada stagflasi serta krisis yang terjadi pada sektor energi.
Nah, itu yang terjadi. Jadi dasarnya niatnya udah nggak benar.
saya di timnas dan itu kan langsung gitu kan
SMA. Cuman gue ngeliatin doang. Cuman gue yang gue notice tuh namanya Daniel Wenas.
Laporan itu juga menyerukan agar lebih banyak informasi dibagikan.
Untuk itu, Kabupaten Grobogan berupaya menarik minat petani kedelai.
Alhamdulillah dari pihak kepolisian mendiskresi untuk bisa membuka jalan tol Japek Selatan.
Wave itu belum bisa disebut seperti itu. Oke. Tapi kalau misalkan di kayak Southeast Asia itu termasuk tropis
Tapi kita sih melihat juga banyak warga Indonesia yang sudah mudik ke Jakarta.
Apakah kita bisa mendengar mungkin suara Paslon Amin?
Ada rame nanti ada.
Akan ketemu proporsi yang tepat gitu.
Asalkan ada kreativitas dan ada kemauan.
Karena tiga gejala ini juga pernah diderita oleh orang-orang yang terkena virus sebelumnya di daratan Tiongkok.
Masih akan melakukan perjalanan mudik. Kurang sedikit dari 40% yang sisa yang belum balik, yang belum.
IBL doing well.
Perkirakan tahun 2030 dia bisa jadi, walaupun CIA Factbook menyebutnya sebenarnya dia sudah dari tahun 2018 kemarin.
Turun setahun gitu. Jadi beda jurusan soalnya.
Sehingga pembangunan juga sejumlah infrastruktur dan bangunan juga tidak mitigasi.
Diperbolehkan hanya dari depan Istana Batu Tulis.
Didampingi oleh istrinya masing-masing di belakang.
Terutama kalau kita lihat dari sisi emosi ya kan.
Jangan sampai keluar perbedaan pendapat itu. Gitu loh.
Foto dulu, Kak. Oke. Oke, siap. Satu. You know everybody.
Tak mungkin bisa kita saksikan hari ini.
Para perempuan ini bisa loh sekedar dari cita-cita menjadi admin di pabrik, mereka juga bisa menjalankan pekerjaan lain-lain sebagainya.
Jamin. Sementara di sisi yang lain.
Izin prinsip, izin lokasi, nanti dalam izin lokasi nanti juga dia akan mengajukan IMB, ada persyaratan lagi yang memang harus dipenuhi.
Dr. Pasalich menjelaskan bahwa trauma, terutama ketika dialami selama periode kritis perkembangan.
Kan sepanjang sejarah kan baru Pak Presiden Jokowi yang di jam-jam terakhir kira-kira gitu ya.
Nah, itu terakhir saya bermain di basket ya.
Untuk bisa berkomunikasi dengan baik.
Kedelai Grobogan adalah kualitas gizinya yang diklaim lebih baik dibanding kedelai impor.
Dan melakukan penyelidikan maupun penyidikan terhadap 5 laporan kasus perumahan bodong.
Klepot diimpor langsung dari Tiongkok dan diklaim dapat lebih awet.
Undang-undang atau RUU kesetaraan gender kita itu masih stagnan gitu ya, masih stuck, belum masuk di dalam prioritas nasional kita hari ini gitu.
Kenapa dirubah dengan local pride itu?
Kevin De Bruyne yang nyaris nggak pernah main jelek.
Dan mudah-mudahan kerjasama ini.
PT Mahkota Sentosa Utama atau PT MSU.
Mas Yuswo, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kalau yang ini adalah makanan khas Tionghoa.
Sementara kereta api yang sudah banyak dipesan pemudik adalah kereta api Kahuripan dan kereta api Kutojaya Selatan.
Lanjut, kita berkeliling ke kawasan estetik instagramable bersejarah dan multi etnis di.
Itu melibatkan organisasi konferensi Islam.
Nah, dalam pencalonan saja gitu kita masih punya persoalan gitu.
4:30, ya. Jam 5 udah latihan udah.
Kita langsung ikuti konferensi pers di sana di Pendopo bersama dengan Bupati Cianjur.
Tapi kalau misalkan bagi.
Gara-gara tahun itu kita kalah gara-gara turnover sama miss free throw.

Bahkan bisa sampai 90% penurunannya ya.
PDIP untuk memiliki daya tahan menjadi oposisi.
Atau bacang original kayak biasanya gitu ya.
Tapi makin ke sini perkembangan dunia digital ini kan berubah ya.
Timnas lebih baik ditangani pelatih lokal.
Ini baru apa nih, baru mantau PJ latihan atau gimana?
Namun, hingga Selasa 7 Maret baru 30.952 tiket yang dibeli, atau sekitar 28%.
Debat kali ini mulai dari tema pertahanan, keamanan, geopolitik.
Yang diharapkan mampu untuk tinggal di rumah huni sementara selama 3 bulan ke depan.
Kata si waktu itu saya diperiksa dokter, memang agak panjang sebelah kaki saya itu, tapi nggak terlihat memang agak panjang sebelah gitu.
Di Tanah Datar 18 orang Pak Heranov meninggal dunia.
Cuma memang ya kita kebetulan ya itu kan itu ininya saya gitu loh.
Mungkin ditangani oleh Setnek begitu ya.
Penasaran? Yuk kita cari tahu.
Habis itu sudah selesai. Ini kan ad hoc.
Sama mulianya dengan yang memiliki kekuasaan itu.
Green infrastructure berarti kan kembali lagi bagaimana kita melakukan upaya pendinginan secara natural.
Tapi di saat bersamaan juga memberikan indikasi gitu ya kepada publik bahwa bisa jadi ini faktor mendorong korupsi.
Kemudian di dalam area yang sama berjarak 200 meter, 250 meter itu kami membuat Lombok Sumbawa Festival.
Menilai bahwa proses tender sampai
Wah, banyak masalah lah waktu dari SMP juga kan, karena dari SMP udah.
Ya, konsep hub and spoke ini sebenarnya sebuah practice yang bisa dikatakan ini best practice untuk negara-negara dengan jumlah penduduk besar dan secara geografis juga luas.
Satu bandara di Kalimantan, dua bandara di Sulawesi, dan satu di Papua.
Karena di Indonesia ini punya parameter yang berbeda.
Yang pertama bisa juga dibangun rumah hunian sementara.
Jadi lu ACL sembuh, sekarang kena ankle.
Partainya beralih mendukung Prabowo karena ingin membangun bangsa.
Salah satunya dipopulerkan oleh Mbah Lomo.
Setelah konfirmasi tata ruang diperoleh, PT Sukses Indonesia Anugerah Properti selaku pengembang Bhuvana Village Regency
Apakah kemudian ini digunakan oleh KBRI juga untuk mengadakan gathering misalkan untuk komunitas Indonesia yang Muslim?
Kemudian juga memungkinkan mereka diurus oleh PBB.
Pak Eka, terima kasih untuk sudah meluangkan waktu bisa kami update dari Anda.
Bahwa kalau ada masalah masalah di laut, maka orang orang itu diselamatkan dulu lah.
Dan kita berpikir bahwa anak SMA ini penting.
Dan mereka hendak, dan idealnya ya, idealnya itu segera diproseskan.
Motivasinya karena saya juga melihat kondisi keluarga saya.
Nasional, yaitu mencapai 23% di tahun bauran energi terbarukan di tahun 2020.
Tapi dibaca dalam kaitan dengan putusan MK.
Yaitu mental Anda saat menjalani fase sebagai orang tua.
Hari Sabtu ya. Iya. Sorry, sorry. By the way, you're still by the way you're still My bad.
Gitu. CCTV saat RPH juga diperiksa juga? Enggak,
Kayak Ronaldo waktu itu kan. Kayak Ronaldo waktu itu.
Dengan tuduhan mencemarkan nama baik perusahaan.
Nah, kita berikan edukasi ke masyarakat, ke ibu balita.
Menyadari juga ini adalah bagian dari cara mereka berkontribusi.
Semuanya itu kebanyakan tuh dimudahkan.
Baik, ini adalah rombongan yang terakhir karena bisa dilihat begitu ya dari sini tidak ada antrian mobil lagi yang akan keluar dari Istana Batu Tulis Bogor.
Soalnya dulu kan Tunas jago banget ya.
Dalam waktu yang tidak lama lagi.
Kobatama waktu itu pakai.
Mitra apa PT apa gitu ya.
Karena bokap gue tuh takut gue kena
Dia juga giant giant tuh keluarganya kan.
Oke, tadi nyinggung Firmino, dia ke Arab. Arab.
Dan yang kecil-kecil ini terpaksa nanti akan konsolidasi ya.
Jadi menceritakan apakah motivasinya.
Tapi lu transportasi umum?
Kalau untuk yang roda 2 sendiri, ojek daring di wilayah Jabodetabek potensinya adalah 50% penurunan di 2030.
Sarino adalah penjual nasi kucing yang sudah berjualan lebih dari 3 dekade.
Dan kerencananya ke minggu kedua nanti, mulai minggu kedua mungkin tidak serentak.
Pembuatan sekat atau ruang khusus bagi sopir bus belum menjadi standar di Indonesia.
Amin. Eh, nanti kita ada merchandise buat lo.
Kalau misalnya dia bisa berprestasi kan nantinya.
Ini juga untuk master degree-nya, bukan bachelor degree ya.
Gue cuma dapat kesempatan 7, 8, 15 menit.
Kata dia tuh pasti udah bakal lama banget kan.
Policy-nya bahwa sekarang ini bukan soal sertifikat.
Tadi juga Ketua MPR sempat ada sentilan-sentilan politik di awal.
Nah, kalau kita bicara prestis, bicara pride.
Kalau di politik kayak menguntungkan satu pihak gitu. Kalau
Kita bentar lagi mengalahkan Makna Talks nih sebenarnya teman-teman.
Begitulah cara mereka berbuka kemarin.
Kita langsung simak opening atau pembukaan pidato yang disampaikan Presiden.
Ada juga yang kita puji, gitu loh.
Kalau ke sini jangan lupa siapkan mental dan
Bandar ini adalah pihak yang mempunyai investasi yang besar di salah satu startup.
Sebetulnya Ibu Sri, perlu kami sampaikan informasi juga.
Mengarahkan ya pengertian publik untuk persiapan pemilihan umum.
Kan jadi pusing ya hal-hal yang di luar.
Muhammad Bakri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk bahasa Inggris itu.
Dan kawan-kawan ini mampu membuktikan.
Kayak gitu. Nah, kalau di 5-10 tahun terakhir, bukan tahun kemarin aja, kasus-kasus parah heat wave di Indonesia atau dunia itu ada?
Dan going concern kita itu menjadi posisinya lebih pas ke depannya.
Sudah ada tanggal-tanggal tertentu.
Yang merupakan pertemuan antara lalu lintas dari arah Bandung dan arah Trans Jawa gitu.
Emang pas pertama kali masuk, emang sama sekali nggak ngerti apa pun.
Sudah ramai sekali tampaknya suasana di Istora Senayan oleh para pendukung dari ketiga capres dan juga cawapres.
Gak apa-apa. Tapi lu tadi udah jawab di live.
Mereka pun setuju untuk beralih ke apartemen.
Live streaming di bengkel sepeda motornya di Desa Kasegeran, Kecamatan Cilongok, Banyumas ini.
Kenapa Bengkok Desa.
Dari tanggal 29 Agustus.
Fournier sama Evan Fournier sama Nicolas Batum.
Kemudian terms of investment seperti apa, kemudian bunganya seperti apa, kemudian alih teknologi seperti apa.
Dari dulu tuh kelar SMP tuh gue.

Membuat usahanya ini berkembang pesat hingga diburu konsumen dari Malaysia.
Terus juga korban lainnya tentu rumah hanyut.
Lebaran tinggal menghitung jam.
Tapi memang dampak ekonomi itu cukup besar sih.
Apakah dari sekian puluh atau
Sebelum ngomongin kita, ayo ngomongin apa, ngomongin sekolah Perancisnya Julian nih.
Nah, kemudian kalau di kabupaten sudah berdiri,
Karena apabila hutan terjaga dan kita komitmen dengan menjaga lingkungan alam.
Apakah justru untuk hari ini sudah semuanya siap sedia?
Apa ya, bukan menyemangati juga, tapi kayak.
Gak ada yang lebih bagus, gak ada yang bagusan atau apa pun.
Cuman Dede fisiknya lebih bagus daripada Mario.
Pasal yang dipersangkakan dalam menetapkan proses penyidikan terhadap tersangka.
Ke 10, ke 8 masih nggak ada tekanan main lepas guys.
Keberadaan pohon itu setidaknya dia bisa menangkap sinar matahari.
And then kalau saya pikir ya, karena
Sehingga ya Partai Gerindra mendapat posisi ketiga.
Kalau di Indonesia bagian barat atau Danau Toba yang menjadi perhatian serius.
Kalau kita masih ingat di masa pandemi, kurang lebih kita ada kurang lebih 2 tahun ya, Indonesia sendiri juga sudah menggalakan penggunaan masker.
Sehingga menjadi lebih menarik invest di bank begitu ya.
Dan tergolong non-GMO atau tanpa rekayasa genetik.
Jadi kalau untuk beberapa contoh ya, mungkin aku ambil India ya.
Sebetulnya tingkat kesulitan itu kendalanya di image sendiri ya.
Jadi aku memutuskan untuk periksakan ke dokter.
Sila saya kembalikan untuk sementara kepada moderator.
Nah, ini salah satunya kami hadir di Garam.
Untuk hidangan ringan, saya pilih Poffertjes yang lembut dipadu dengan es krim.
Dan ini juga sudah ditunggu sebenarnya.
Kalau di Badung itu sekolah yang terbaik untuk basket.
Saya lebih fokus ke YouTube dan lebih mampu untuk ada waktu lah untuk mengajari mereka.
Gak cuman ke apa, pertanian.
Ya itu tadi kan sudah saya bilang waktu di sidang.
Kalau nggak ada nasi kuningnya itu ya bukan angkringan.
Salah satu hidrologis dari WRI Indonesia.
Rifana, memang kalau misalnya Anda melihat, ini memang lokasi untuk nobar dari kalangan anak mudanya Timnas Amin.
Terkait dengan pengadaan pengadaan.
Yang mungkin KKN masih bisa lah dulu gitu.
Di panasnya kan ada.
Gua tuh sebenarnya dari awal.
Dan saya juga masih bersama dengan Bang Abed dari Kantor Staf Kepresidenan.
Jadi punya dua pandangan, ya dua pandangan yang menurut gue bisa membuka mata orang tuh.
Kemudian ini dia rekomendasi WHO untuk mencegah sebaran pneumonia misterius di Tiongkok.
Sudah dilakukan pembongkaran oleh yang disaksikan oleh pihak Dorna, FIM, dan juga dilakukan oleh pihak Bea Cukai.
Juga bagaimana dengan desa-desa yang lainnya?
sehingga tujuannya seperti yang disampaikan pada saat hari ulang tahun pdi perjuangan ke lima puluh pada tanggal sepuluh januari dua ribu dua puluh tiga lalu bahwa megawati akan membawa partainya ke kembali
Hari kudapan dan satu hari makanan lengkap.
Yang dampak ke air itu apa gimana?
Saya belum pernah dikasih lihat unitnya.
Yang kedua, be objektif dalam melihat angka-angka.
Tapi juga karena perubahan iklim yang sifatnya sudah agak permanen dan meluas gitu ya.
Ya, jadi kesiapan ini kami bagi menjadi dua ya.
Mereka dengan lincah melakukan ketrek atau tepuk tangan dan rodat.
Pokoknya nanti ada 3 statement.
Dalam podcast Green Talks.
Memicu kekerasan terhadap anak.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Norwegia dan Islandia.
Si Yuda bisa sampai berapa poin gitu.
Hingga memperoleh silver play button.
Tampaknya paslon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD baru saja tiba di arena debat ya di Istora Senayan.
Cuman sepak bola nggak se
Menerapkan prinsip-prinsip five points consensus yang dibuatnya sendiri bersama pimpinan ASEAN yang lain.
Karena kan bahan-bahannya mereka bisa dapatkan di sini.
Tapi lebih kepada banyak faktor dan kompleksitasnya.
Mau ke PJ juga bokap gue bilang.
Jadi, karena kita nggak bisa kontrol, yang bisa kita lakukan adalah adaptasi ya.
Saya tahu banget karena hampir semua tim di IBL mau dia gitu ya, pasti.
Nah, ini kita bisa mengatakan bahwa dari pidato ini juga beliau sangat menekankan substansinya.
Lalu apakah memang sudah dihitung nih Bu, misalkan nanti sudah tidak lagi menjadi bandara internasional.
Orang tanya ke gue kan di Just Talk member.
Karena waktu itu masih ada pekerja harian lepas, PHL namanya.
Kalau dia sakit banget pasti harus minum obat, pasti.
Dan itu kita rasakan hari-hari ini.
Pemindahan depo itu tidak ada kaitannya dengan status kepenghunian.
Jadi saya coba juga untuk memproduksi jando.
Nah, sebenarnya ini tidak mudah bagi pemakai kendaraan konvensional yang berbahan bakar fosil.
Tapi lu merasa emang momentum tuh penting ya Dan ya? Waktu lu final kan momentum penting banget ya kayaknya ya.
Saya ngerasa Yuda di apa ya, nggak tahu salah atau benar, tapi Yuda juga merasa bahwa dia di leadership untuk mimpin tim belum ada, tapi belum gitu.
Serta PDI Perjuangan yang mendukung Ganjar.
I work with refugees, asylum seekers, and migrants, usually the ones from the countries from the Middle East. That is the country where they come with a lot of trauma. The families in
Mereka menyebut enggan dan kurang nyaman jika harus terus-menerus tinggal di kontrakan.
ACCC akan menyampaikan laporan ketiga dan yang terakhir.
Cuman gue bisa kepilih popnas sih gitu waktu itu.
Mengkomoditisasi produk itu artinya apa?
Apakah ada aturan dari otoritas tertentu begitu terkait dengan kapan harus buka, kapan terawihnya, atau kapan imsaknya misalkan? Seperti apa?
Secara keaviasian tidak ada yang berbeda. Secara fasilitas, kecuali terminal ya.
Luar negeri ya. Betul. Untuk pembuka ini ada satu pertanyaan yang sebenarnya.
Nah, itu jadi salah satu dampak lingkungan paling besar kalau misalkan terjadi heat wave kayak gitu. Iya.
Penanggung jawab rombongan perjalanan harus mengetahui kondisi penumpang.
Apa Anda masih ingat film-film ini?
Nah kalau sama yang satu ini udah bersinar nih Cen.
Kompak sekali langsung disambut ini oleh beberapa partai politik pendukungnya.
Bisa cepat kembali ke lintasan dan menyajikan ajang susul menyusul yang lebih.
Masih ada kekurangan-kekurangan.
Ini mungkin yang diperlihatkan bola-bola kentang.
Mungkin bisa sedikit memberikan gambaran.
Pemerintah juga harus memberikan sanksi tegas kepada perusahaan yang melakukan pelanggaran.
Selama ini mereka ya termasuk satu kesatuan dalam budaya itu ya. PLC Purbalingga bersama
Seperti apa sih penampakannya?
Jadi bagaimana visi ke depan itu dan keputusan-keputusan yang kita buat.
Dan usahakan kuda berlari dengan konstan.
Ia mencoba keluar dari pakem media lukis yang biasa ia gunakan seperti kanvas.
Maksudnya cuek aja gitu.
Dan kata dokter juga sih.
Sebisa mungkin bagaimana kita bisa meningkatkan itu.
Kenalpot Purbalingga juga dipesan oleh produsen kendaraan bermotor dari luar negeri.
Selama pandemi udah mulai offline, latihan offline nih kayaknya.
Untuk mengecek izin mendirikan bangunan maupun sertifikat tanah.
Begitu ditawarin sama coachnya, kalau
Softwarenya. Jadi saya nggak mau kuliahnya juga.
Kuah kaldu ayam yang kental dipanaskan di dalam klepot sekitar 5 menit.
Karena harus amateur ya, amateur ya.
Saya mohon pengertian kepada teman-teman yang misalnya susah dapat tiket untuk bersabar dan kemudian berkomunikasi dengan kita.
Itu lu waktu dia panggil seleksi emang gak ada pemain lain dan selain lu?
Jadi yang dimaksudkan undang-undang yang bertabrakan itu undang-undang yang mana itu, Bapak?
Ada yang sudah mendapat kerjaan, ada yang sudah pindah.
Satu, itu masuk akal lah, sangat masuk akal lah alasan-alasan orang menggugat saya. Benar ya.
Makanya ya gue coba lakuin yang terbaik.
Kalau untuk naik bis yang ada sekatnya emang jarang sih.
Itu bisa mengatasi tadi keraguan-keraguan misalnya mengenai jarak tempuh.
Saya diminta Mas Erik untuk ganti Coach Net itu waktu itu.
2 tahun. 2 tahun gimana? Tahun.
Season ketiga masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Kira-kira ya. Ya, SMP. Kan Banyak banget kan.
Ini dikasih sekat sejak tahun sekitar 2000.
Mungkin untuk alat-alat pembayaran, ya.
Dengan demikian mereka dapat memperbanyak investasi di Indonesia.
Sementara di layar kaca Anda, di sebelahnya tampak iring-iringan kendaraan yang ditumpangi oleh paslon nomor urut 2, Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Karena gue masih ada kontrak 2 tahun lagi.
Di antara 102 importir yang terdaftar,
Banyak program yang harus diselesaikan.
Tapi kalau saya tetap merujuk kepada apa yang sudah dijadwalkan oleh masyarakat Islam Indonesia di Norway.
Kan bapakku juga.
Di daerahnya juga Setiabudi gitu kan.
Ia mengatakan terapi bermain atau play therapist.
Kondisi cuacanya sendiri, iklim dan cuacanya memang lebih statis seperti itu. Panas terus Owen bilang.
Barep Sri Kuncoro misalnya, salah satu petani Desa Pojok yang mempraktekkan sistem kombinasi.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami.
Seperti yang tadi saya bilang, kalau kita bicara institusi seperti Panti Werda, kita kan bicara soal keahlian mereka dalam menangani situasi-situasi atau kondisi yang dialami oleh lansia.
Pada saat pemerintah Cina melihat ini tidak berhasil.
Lainnya nggak ada satu, cuman itu doang. Oke.
Nah, aku udah kan, nggak, maksudnya nggak minta-minta lagi ke HR karena di email aku udah ada.
Atau bahkan dikaitkan dengan upaya-upaya lain yang berkaitan.
Dan bisa diajak bicara ya.
Harga tiketnya sudah kita disclose saat melakukan launching di Jakarta bulan lalu.
Juknis tentang PMT lokal adalah untuk bahan makanan pokoknya.
Jadi nge-treatnya oh ya udahlah, udah pernah ini gitu.
Juga tidak merasa seperti dibuang.
Pencemaran udara akibat kendaraan berbahan bakar fosil di Jakarta dan sekitarnya.
Gue sih expect ada 5 pemain datang.
Tapi nggak tahu apaan. Oh, ternyata ada fenomena yang namanya heat wave gitu.
Yang dilarang basket oleh orang tua.
Kan dia juga dari universitas juga kan juaranya. Betul. Kenapa Indo.
Atau emang cuma Kak Thomas doang yang emang terjun ke dunia atlet waktu itu?
Kemudian beliau sering berdialog dengan Sekjen PBB yang 2 menit itu yang dipotong oleh Pak Sekjen.
Sama sama curiga seperti publik yang lain.
Yang satunya peraturan pemerintah tentang pelaksanaan.
Peta revolusioner itu kami mengembangkan teknologi dengan produktivitas 3 ton per hektar.
Dari Senayan, Jakarta. Terima kasih.
Knalpot juga sempat menjadi ikon festival film tahunan.
Tetapi kami pastikan bahwa tanggap darurat ini akan berakhir ketika semua korban sudah diidentifikasi.
Ruang terbuka hijau di DKI.
Panggung debat nanti malam pada pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Tapi kan kembali semua kepada kontennya masing-masing.
Bahkan saya katakan tidak ada.
Jadi gini, kalau lu lihat kegagalan Arsenal di 7, 8, 9 match terakhir.
Indonesia yang juga sudah hadir begitu, dan juga dari pasangan 03 yang kami lihat paling banyak yang sudah hadir di tempat ini.
Kenapa tuh? Karena narsumnya nggak main-main, Wan. Siapa, Bang? Ngeri nih. Dia seorang pandit bola yang
Jadi supaya dalam tempat khusus itu.
Karena dari situ akan terjalin akumulasi untuk pertahanan.
It. He offer play golf.
Sederhana sebenarnya. Jika memang.
Hal ini ditandai dengan semakin banyaknya perusahaan startup yang melakukan PHK.
Yang mungkin sudah dimulai dari tahun 70-an ya gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kan. One of the best Ahang.
Calon Presiden nomor urut 1 Anies Baswedan menyampaikan dirinya berkomitmen untuk tetap berada dalam gerakan perubahan.
Sehingga mereka meninggalkan tanah kelahiran mereka.
Ya mudah-mudahan udah terakhir kan saya udah umumkan hari ini.
Jadi disatuin sama telur kan ini jadi kuahnya tuh kental, wanginya tuh enak banget sih pas makan pada saat lagi hujan-hujan.
Masih banyak isu-isu lain yang perlu digarap oleh rekan-rekan dari anggota legislatif perempuan nantinya.
Sehingga memang politisi itu berkarakter.
Terdapat kuliner berkuah khas Bekasi yang sayang kalau dilewatkan.
Kemudian kami mendekat ke masyarakat, ke grassroots.
Importasi kerap dipilih sebagai jalan keluar.
Mereka melihatkan masyarakat Rohingya ini diperlakukan dengan sangat spesial oleh PBB.
Tetapi berkantor jor-joran di daerah yang mahal.
Berbahasa Inggris gitu, kebanyakan gitu.
Dan masjid itu memang ya menjalankan apa, menyediakan beragam kegiatan yang pasti.
Selama ini udah bertransaksi berapa gambar, Mas Dito?
Kalau kurang eksis.
Pada umumnya gandos gimbal dijual Rp20.000 hingga Rp30.000 per kotak.
Jadi kalau dimasuk tidak bisa pecah, tidak bisa bocor.
Itu kelihatannya tahu dengan sawi saja.
Fitness, workout, sometimes running.
Yang kedua, tadi saya minta penjelasan.
Melbourne ini, yaitu Deakin University, akan membuka cabangnya di Kota Bandung.
Nggak pakai lama, yuk sarapan.
Di Jabar 7. Baik, action.
Nah, saya sering selalu bilang, Ko Riki selalu bilang kalau ada yang telat atau ada keperluan apa, kabarin.
Untuk yang mau belajar berkuda, bisa kok walau tidak memiliki kuda.
Ya, Bufana ini betul-betul tidak ada izinnya.
Paling kamu suka yang mana?
Selain pengesahan KUHP, tahun 2022 juga menjadi awal tahun pemanasan politik jelang pemilu.
Dan juga Yudhistira dari WRI Indonesia.
Setidaknya poin utamanya adalah menghindari jangan sampai ada, mengurangilah aktivitas di luar pada saat terjadi heat wave itu. Boleh juga.
Yang dilarang itu jadi pejabat negara.
Kok kita disuruh menilai putusan MK itu bagaimana?
Kita asal ini untuk informasi aja, kita latihan kita itu benar-benar.
Bandelnya tuh gue main mulu tuh, anaknya main mulu.
Cowok berasal dari sekolah situ.
Kita mau selalu di setiap apa pun, kapan pun, di mana pun kita mau yang terbaik.
Keraguan juga dilontarkan Wakil Ketua Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM,
Jadi tidak ada yang berbeda sebenarnya dari aspek tadi 3S tadi ya.
Banyak banget yang nge-DM saya.
Akibat kendala fisik maupun kebutaan.
Jadi di rumah bicara olahraga aja, cuma olahraga aja.

Dari situs kami di www.sbs.com.au itu.
Alokasi dana desa ini sebagian dari kabupaten.
Nah, kami Citilink maupun Garuda, kita bukanlah kemudian merupakan orang-orang
Tapi kalau nanti sholat Idul Fitri itu semua ada di Wisma Indonesia.
Dan tentunya kami juga berusaha bekerja sama dengan pihak pemerintah provinsi.
Itu strateginya adalah membesarkan batangnya.
Regulator bersama dengan dewan memberikan mandatori kepada presiden.
Nggak bisa. Kita bertiga nggak bisa menilai itu.
Sampai rumahnya sendiri itu selesai dibangun oleh pemerintah.
Kalau di Jawa pada umumnya semua ada.
Soalnya waktu 2015 kita juga hampir banget itu.
Kemudian 30 persennya ini bisa untuk asuransi, kemudian dana darurat.
Terus nggak ada yang apa istilahnya, nggak ada privilege yang kita dapatkan yang berlebihan.
Yang penting kita buat prioritasnya.
Jadi lebih open begitu ya terhadap dunia internasional gitu ya.
Apa namanya, untuk mengurus keluarga gitulah kira-kira. Karena selama karir saya sebagai pemain, sebagai pelatih gitu ya, sampai 2011 itu.
Sebenarnya motivasi apa sih Dan yang lu tiap main?
Oke. Nah, dia ada orang bule datang.
Jalur Pantura, perbatasan Subang dan Indramayu, Jawa Barat semakin ramai dengan pemudik.
Masukannya always positif.
Mevri, saya akan bergeser sedikit kemudian menunjukkan kepada Anda.
Jadi artinya selama kekayaan tidak sah itu ya.
Tentu saja ini bukanlah sebuah dunia monopolistik.
Karena 9 tiang itu mencerminkan 9 cara berpikir masyarakat.
Saya kan saya salah satu pemain yang paling sering cedera tuh ya karena itu.
Para pendengar Abastalk kalau misalnya belum dengerin episode Reja, dengerin dulu.
Kekerasan terhadap anak bukan hanya tekanan sosial atau ekonomi semata.
Polres Takalar kami mencoba untuk menarik minat masyarakat agar mau datang ke Polres Takalar melaksanakan vaksin.
Ya, jadi izin kami melaporkan bahwa kami telah melakukan, menyelesaikan.
Yang mudah-mudahan dengan adanya Sister City ini bisa memberikan sebuah peningkatan kesejahteraan.
Iya, saya kira kalau kita baca instrumen LHKPN ya,
Oleh karena itu kita bisa bercermin misalkan dari Partai Gerindra.
Apa yang saya kasih pasti itu yang saya udah pelajari di mana pun, ya kan.
Pada saat lu ada darah Indonesia dari.
Dengan performance, udah itu aja.
Berusia di atas 17 tahun atau yang sudah memiliki KTP.
Mereka tidak bisa mengidentifikasi ke mana arah pengungsi tersebut.
Komang pun merekomendasikan agar pemerintah melakukan uji kelayakan bagi bus berumur tua yang direnovasi.
Sehingga muncullah tiga tawaran ini.
Sampai awal 2023, Frans hanya menemukan hamparan lahan kosong yang ditumbuhi rumput tinggi di area tersebut.
Festival Film Purbalingga 2022, hiburan rakyat dengan sajian film di layar lebar.
Ada dugaan juga nggak soal mungkin lobby-lobby?
Tapi pada kenyataannya sulit kan melepaskan ikatan emosional yang sudah terbangun selama bertahun-tahun di antara ketiga capres ini dengan negara-negara besar tadi begitu ya.
Ada ruang bacanya juga loh, unik ya.
Mintanya ngepang, nggak mau dia.
To work because they feel like they can't.
Tapi lucu juga ya maksudnya papanya Perancis, mamanya Surabaya tinggal di Bali.
Ada yang dirawat di rumah sakit namun juga tidak tertolong.
All Star tahun lalu sama aja pas di Amerika lagi aku diem aja.
Bermacet-macetan di kota Jakarta sudah menjadi makanan sehari-hari.
Jadi Pak, mereka juga sudah bilang kepada para pembalap kemungkinan hujan ini ada.
Jadi masih ada sekitar outstanding di 1,2 M lagi.
Amandemen yang pernah dilakukan pada masa
Ya udah saya bilang, kok saya agak ngepas datangnya karena ini dan lain hal. Padahal orang yang pemanasan, ih.
Dan lain-lain. Nah, itu syarat yang sudah ada di dalam hukum.
Satu tempat dan kita melaksanakan pertandingan.
Itu nanti walaupun terkait ibaratnya.
Sangat nggak gampang waktu itu kita mau kita ambil dia waktu itu.
Pihaknya juga sengaja melibatkan anak-anak.
Madam Sally pernah ke Kota Bandung untuk melakukan penandatangan letter of intent, yaitu di bulan Mei tahun 2019.
Iya, karena tinggi ya kebetulan mungkin perkataan itu adalah doa jadi anaknya.
Emang Brandon jatuh emang.
Hingga kini belum diketahui pasti.
Nanti mungkin sebentar lagi kita update lagi di jam 6 sore.
Nah, berarti kalau keluarga pada tinggi-tinggi atau gimana tuh coach?
Different. Because a lot of people, banyak orang mikir kan sedikit-sedikit jadi bukit. Yeah.
Soalnya orang menurut gue udah terlalu bosen.
Sepakat menyatakan pencemaran polusi yang terjadi di Jabodetabek.
Apakah untuk debat yang kali ini Prabowo dan juga bersama Gibran datang bersamaan juga?
Kita nggak bisa tebak apa itu kondisinya gitu.
Nah, ini merupakan titik pertemuan antara
Dan untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Norwegia dan Islandia, Pak Todung Mulya Lubis.
Masih model sinetron dan sebagainya.
Tentang apa sih maksudnya heat waves.
Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang desa.
Itu adalah sekitar 4%.
Jadi kita hanya bertitik tolak dari laporan.
Keberatan sama bapaknya kayaknya. Iya.
Semua harus punya asuransi pemain.
Bisa ini bu, bisa apa jadi insight untuk Perbasi juga lah ya.
Untuk 16 Agustusnya sendiri, kan ada pidato dan nota keuangan gitu Bang.
Lingkup yang seharusnya memberi rasa aman dan nyaman bagi anak-anak.
Tapi dibutuhkan keberanian di dalam mengambil keputusan itu tadi.
MU harus 10 orang harus diganti, harus dimasukin. Ten Hag masuk 5 pemain, di mana Malaysia doang.
Di Istora Senayan, Jakarta, sudah ada rekan saya koresponden CNN Indonesia,
Ketika kita udah dapat, sebenarnya enak jadi orang yang nggak ditahu sama siapa-siapa sih.
Tapi kalau disuruh milih, saya lebih milih ini nih.
Penerapan masa berlaku paspor selama 10 tahun mulai diterapkan di seluruh kantor imigrasi.
Jadi dengan demikian model bisnis Ruangguru ini menjadi masalah.
Raffis Arinugraha, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Salah satu fasilitasnya adalah Central Park seluas 100 hektar.
Itu matahari itu masih bisa kita lihat sampai jam 11 malam, 12 malam.
Ada perpecahan di dalam bla bla.
Tapi di bawah Kasunanan Surakarta langsung, tapi ditambahkan, dicaplok juga oleh Belanda.
Itu emang dari coach Ito sendiri dapetnya dari mana tuh kalau misalkan dari fundamental banget.
Setelah tamat kuliah ya.
Selepasnya itu anak-anak belajar sendiri ke sana.
Namun semenjak ramai diulas oleh para food blogger, itu juga akhirnya nasi Madura semakin eksis.
Dia harus ada prosedur yang kita namakan lumpektomi.
Ya kita periksa apa salahnya di mana.
Ya karena kalau angkringan Jogja ini identik dengan nasi kucing.
Tapi saya lupa tadi ada pelapor yang lain yang mempersoalkan.
Akan saya sampaikan masukan masukan ini kepada ketua umum partai.
Apa saja masukan dari masyarakat mengenai menu yang sudah diberikan selama beberapa hari ini?
Dengan humidity yang tinggi juga, kelembapan udara yang tinggi.
Kalau di Euroleague nggak secepat, tapi physical banget.
Ini udah bulan kedua ya, udah bulan kedua, udah.
Bayangin aja kita kan bikin timnya, timnas bekerja.
Ini membuktikan loh bahwa kita ini hendaknya memiliki angkatan laut yang luar biasa.
Jadi banyak pekerjaan yang sangat mungkin untuk di-save.
Ini adalah pneumonia misterius, ini ada demam, ada kelelahan, ada batuk.
Jadinya biasanya pas sudah selesai kuliah atau selesai SMA.
Makin parah. Soalnya tadi gue lihat di sosial media.
Jadi mereka itu lebih memiliki kompetensi untuk menguji materi ke Mahkamah Agung.
Pak, tolonglah difokuskan ke Aspro.
Tapi yang jelas Liverpool butuh pemain kreatif.
Dan itu kita nggak berhenti di situ. Saya juga udah siapin pemain-pemain yang lain nanti.
Di sini jamu akan diracik langsung oleh tangan-tangan terampil pegawai kedai jamu ini.
Tapi kalau dibiarkan terus menerus, ini bisa jadi konflik.
Nah, dalam konteks hari ini ya perlu kita tekankan bahwa pun mereka adalah bagian dari elit politik.
Done so many different sport, NASCAR. So, yeah, man, I'm multi-sport in my job. Yeah.
Monggo warga masyarakat Desa Semanding dan sekitarnya.
Artinya referensi panduan itu mengikuti komunitas-komunitas di sana begitu ya.
Selama ini tamu berbagai macam ya Mbak, bukan hanya dari lokal, ada juga dari luar pulau ataupun dari masyarakat lokal juga ada.
Tadi juga Anies mengatakan bahwa memang sudah bisa.
Mevri, menarik memang kalau kita kilas balik sedikit lagi, saya lanjutkan laporan saya.
Produktivitas berkurang itu kan kita bisa kuantifikasi.
Satu bacang nasi ayam dibanderol Rp10.000.
Ya, pastinya karena saya caleg DPR RI, yaitu Dewan Pusat, jadi pastinya kita akan merancang juga merevisi undang-undang untuk hak-hak perempuan tersebut.
Nah, itu tergantung masing-masing kemampuannya dari lihat tadi.
Akan ada potensi nih besar ke depannya gitu loh.
Esensinya itu bahwa pakaian-pakaian adat tadi itu.
Nah, 1 tahun itu saya rasa paling normal ya.
Response or when you're actually going through.
2022 kan memang sengaja kami meminta semua pembalap dan tim ini datang dengan charter flight satu pesawat.
Kalau di Belanda sebenarnya ada heat wave.
Apa hal mendasar yang lo lihat dari pembinaan usia muda di sini dengan di sana, Coach?
Dan pada kesempatan ini juga tidak pentingnya kami juga difasilitasi oleh KJRI untuk bertemu dengan para pelaku usaha rumah makan atau restoran di Kota Melbourne.
Indonesia akan menjadi tempat untuk orang berkunjung dengan keunikan-keunikan daerah masing-masing.
Seperti bus jurusan Surabaya Bojonegoro ini.
Menteri Pendidikan Jason Clare mengatakan kepada Sky News.
Berarti mereka nantinya akan berkesempatan.
Iya, betul. Benar. Scholarship ya.
Ada yang langsung bisa sembuh gitu, tergantung situasi.
Kasih tahu kita arti profesionalisme yang lebih gitu.
Omsetnya mencapai 400 juta, bersihnya 150 sampai 250 juta.
Kemudian juga misalnya ada pembahasan undang undang dan lain sebagainya.
Kalau lihat sekarang, dulu dia lebih kurus, lebih kuat badannya sekarang.
Pada Desember 2021 menjadi 98,5% pada Juli 2021.
Lu ada pengen pencapaian yang pengen lu ini gak sih?
Nah, setelah diberikan PMT lokal selama 1 minggu,
Terus juga sangat sangat mencintai olahraga.
Belum Robertson yang underperform, Tsimikas nggak bisa mengcover.
Kemudian kalau yang ini bacang nasi ayam.
Kali ini saya akan mencoba menjadi seorang perawat kuda.
Pak Bupati akan melaksanakan pendataan secara cepat.
Sehingga mereka berpikir bahwa mereka bisa merebut hati Indonesia.
Pemain yang saya pilih bisa saya pertanggungjawabkan semuanya.
Di dalam manajemen yang percaya bahwa mengkomoditisasi produk itu adalah salah satu cara kita.
Mulai dari perdagangan modern, perdagangan tradisional, transportasi, pariwisata, hotel dan restoran,
Tapi sebenarnya di tingkat masyarakat kan juga punya banyak pertentangan-pertentangan karena pernyataan-pernyataan yang tadi tidak sesuai dengan mungkin.
Atau mungkin Owen di negara Londo. Di Belanda ya.
Ketiganya akan berlomba bersama 250 biker lainnya yang datang dari negara-negara di kawasan Asia, Eropa, Kanada hingga Selandia Baru.
Udah, anak saya nggak mau ngurusin saya lagi.
Tapi yang jadi pertanyaan kami adalah.
Untuk kehidupan masa depan mereka.
17.00. Semuanya komandonya dari posko penanganan darurat.
Yang disusun oleh Ruth McHugh Dillon dan Finn McHugh.
Sebetulnya mereka punya kebijaksanaan yang luar biasa.
Antara misalkan institusi terkait kesehatan, kemudian emergency juga harus siap gitu loh.
Simple, lu nggak punya surviving skill.
Menu makanan yang disajikan dinilai kurang.
Pulang malam pun cuman di WA.
Diharapkan dengan datang ke Taman Perlindungan Satwa Orangutan Haven,
Dan ini kan tidak perlu dilaporkan kepada publik karena banyak informasi militer yang istilahnya confidential ataupun top secret kan.
Mengenai biaya penitipan anak di Australia.
Iya, saya kira setiap periode itu kita mengalami peningkatan gitu ya.
Maka agar tetap profit.
Berhasil menggolkan undang-undang TPKS gitu ya.
Iya, takut melenceng aja, takut ngondek gitu.
Atau 49% di antaranya telah ludes terjual.
Sementara untuk bumbu, bahannya dibuat dengan campuran cabai merah, bawang, gula, garam, serta daun jeruk.
Yang memasang-masang baliho begitu itu memang diminta untuk diturunkan.
Ini bisa dikategorikan sebagai korupsi gitu loh.
Di Belgia, men. Belgia.
Tapi gue rasa klub besar punya kewajiban moral untuk mengentertain.
Mana yang memberikan margin keuntungan.
Terutama dilakukan oleh pejabat. Kalau kita lihat Rafael Alun, sempat KPK kesulitan ini untuk melihat modus dan motif seperti apa.
Nah, makanya cari, sering searching gitu, abis itu bagaimana sih cara.
Ya iya, ini umpal-umpalan kayak begini, aduh.
Terus habis itu pas kelas 9, itu baru pas kelas 9 mau naik sma.
Dan waktu itu saya masih single.
Jadi gini, kira-kira gini, tahun 97, eh kok 97 sih? Sorry, 2007 waktu saya pegang timnas Indonesia pertama kali ya.
Soal geopolitik di mana kita tahu bahwa aktivitas kapal-kapal Tiongkok di Laut Cina Selatan semakin meresahkan dan lebih sering di tahun 2023 kemarin melanggar kedaulatan Indonesia di zona ekonomi eksklusif.
Saya akan terus berada di Gerakan Perubahan dan tidak akan bergeser.
Takut melenceng, takut melenceng.
Kayak kemarin aja pas final Porda, kayak Kota Bandung versus Yuda, bukan versus Cirebon. Ngerti nggak?
Katakanlah seperti kebijakan pemberian remunerasi gitu ya.
More. Yeah, they're like, you always.
Bersama saya Masita Kristalin.
Lapangan kayak high school style yang ada.
Terus kalau apa pun klub.
Nah, yang bisa kita lakukan pada selain itu adalah sebelum terjadinya.
Jadi konsepnya potluck party ya, Pak.
Iya, saya kira kemungkinan itu sangat terbuka luas ya.
Kita hormati kebebasan pers, gitu kan?
Dari sana saya berpikir, oh, video itu lebih bermanfaat.
Jadi konten andalan si Boen di channel YouTube-nya.
Dan teksturnya ini kental ya.
Kisaran harganya antara 130 sampai 300-an juta rupiah per unit.
Sehingga kami sendiri juga tidak mengetahui detailnya.
Salah satu universitas yang ada di
Lu memandang Yuda tuh pemain seperti apa sih kalau sebagai lawan tuh?
bagi jalannya pemerintahan desa.
Meski demikian, sebetulnya laki-laki juga banyak yang merupakan kerabat politik.
Bukan kita tuh udah jadi yang jago.
Jadi nasi kucing nggak ada kucingnya kan?
Karena saya juga masih meraba-raba nih bagaimana kira-kira langkah konkretnya dari Anda, Mbak.
Itu sehari-harinya udah, terus ditambah

NBA Finals. Forgot to tell the story.
Dapat meningkatkan produktivitas kedelai lokal.
Usaha minuman tradisional seperti jamu yang hanya sebagai minuman kesehatan.
Sudarmini pun biasa menerima pesanan dengan ukuran 7 meter yang dihargai
Dan teliti melihat legalitas lahan pengembang.
Akan majunya nanti ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita lihat di Instagramnya Victor Roring nih, akademi.
Lah, untuk regenerasi konsumen otomatis kita harus menyesuaikan produknya.
Berdasarkan data Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia, pengaduan kasus perumahan terbanyak.
Dan itu yang mengatakan itu banyak, bukan gue doang.
Selama ini kan politisi dinilai oleh publik, dinilai oleh masyarakat.
Anies dan juga Muhaimin tiba di Istora Senayan untuk langsung menuju ke red carpet dan ke holding room terlebih dahulu.
Di Danau Sentani ini juga terdapat sekitar 21 buah pulau kecil.
Ini Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka baru saja tiba di Istora Senayan, Jakarta.
Bagaimana meningkatkan representase perempuan dalam dunia pendidikan?
Jadi itu perdebatan yang cukup panjang.
Dan dia belakangan tahu bahwa Pak Lurah yang dimaksud adalah Jokowi sendiri.
Hanya iseng-iseng atau hanya sebatas mindah memori.
Dan ini memang nanti yang kita tentu banyak pasti kalau dalam konteks itu pasti ada banyak aspek yang harus dipertimbangkan.
Oke, terima kasih Mas Nugroho. Selamat sampai ke Boyolali ya.
China nggak menolak karena dia mengatakan kesejahteraan kami belum merata.
Bagaimana perempuan ada di dalam posisi posisi pemerintahan.
Kami tentu berempati terhadap musibah ini.
Terus waktu itu senior di sekolah waktu itu di SMP waktu di Manado saya.
Jadi jam kerja nggak perlu ditambah.
Nah, Mevri, kalau bicara juga soal Ganjar Pranowo,
Kalau memang hasil atau dampaknya positif.
Nah, jadi untuk gue sih selama ini untuk kepentingan timnas.
Dia jelasin lah juga biasanya pemain di Amerika sebelum masuk college mereka nggak benar-benar tahu cara main basket.
Kita akan catat semua tips dan triknya supaya mudik dari para pengguna jalan ini bisa aman dan juga nyaman.
Mengarah kepada sifat-sifat oposan.
Ya bingung gitu pertimbangannya teh jago tapi maruk, tapi ya udahlah, nggak tahu itu si Koriki pertimbangannya apa nyoret.
Tapi nilai positif sebaliknya yang bisa mensupport segala hal ya.
Mereka transfer ilmunya juga bagus.
Ada MBA, ada TLK, dan juga ada VW.
Kemudian lagi dari KM 72 hingga GT Kalikangkung diterapkan sistem one way.
Walaupun secara natural resources mereka punya potensi.
Tapi juga kehidupan sosial.
Kehadiran teknologi blockchain memunculkan tren NFT atau non-fungible token sebagai aset digital baru yang hadir di tengah masyarakat.
Aroma kemenyan yang menambah
Karena setiap kali saya datang.
Sudah membayar sejumlah uang ternyata tidak dibangun.
Diskusi dengan para diaspora yang ada di kota Melbourne, khususnya yang berasal dari Bandung dan juga dari Indonesia.
Iya, jadi bukan hanya ketika bertarung di Pileg, tetapi ketika terpilih diharapkan 3
Warga, masyarakat kabupaten dan sekitarnya tidak tertipu lagi.
Dan dananya tadi bukan.
Kemudian kokas itu makin rame ya.
Makanya terakhir saya main itu pertandingan terakhir saya di.
Oh iya, sama seangkatan Reza. Itu sama badannya kecil sih dia ya.
Kalau misalnya tinggal di Panti Werda seperti apa.
Kebetulan tim kita bagus banget kan.
Empat partai di antaranya merupakan pendukung Prabowo Gibran sejak awal.
Kita jadinya nggak terlalu terbebani dalam oh harus 6 bulan gitu kan.
Apalagi waktu itu cedera yang ingin saya.
Jokowi menyebutkan sendiri kan biasanya diwawancara di belakang gitu.
Jadi si Firdan tuh mungkin jarang main.
Dua fungsi ruang terbuka hijau dan pohon itu.
Cuman secara pengalaman mungkin teman-teman lebih ke nanya ke saya ya, karena wajar kan.
Tadi Anda bisa meyakini bahwa ketiga capres ini tidak akan tunduk begitu dengan negara-negara besar yang saya tadi sebutkan.
Baik itu rumah yang sudah dibawa arus, juga kendaraan.
Jangan lupa untuk menjaga kebersihan.
Nah, ini sebenarnya bisa ditunjang kalau ketersediaan charging station.
Oh, 12 tahun itu masih kelompok C.
Apakah memang MKMK sudah ada titik terang gitu, udah mulai firm soal
Tapi sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Salah satunya seperti tadi Bapak bilang ada sekitar 8 masjid di sana.
Ini kemungkinan ibu selama ini menyiapkan makanannya sudah dengan gurih-gurih gitu.
Tadi seperti Mbak Hanum sampaikan.
Nanti mereka dapat mengikutinya di istana.
Kalau dia capek segala macem.
Kedelainya pada saat yang pas, yaitu di kisaran bulan April sampai bulan Juni.
Imbauan atau tips kepada para pemudik yang ingin menggunakan jalan di sepanjang jalur tol Japek.
Jagoan di ininya, di levelnya mereka ya.
Kini mereka dapat hidup di pulau-pulau buatan di lahan kawasan seluas 50 hektare guna mendapatkan perawatan dan kesejahteraan.
Iya, udah. Kalau kita ngomongin cedera kayaknya nggak beres-beres.
Coach Ren kan tipikalnya.
Julian gak tertarik main di IBL.
Konvensionalnya kuda-kuda ya seperti ini.
Bahwa saat ini sedang dilakukan observasi.
Jadi kalau lu kritik istilah gue benci.
Ya, betul. Jadi waktu itu 2002, ya 2011 sih, 2011 akhir saya udah
Minggu depan, bulan depan kita lawan tim ini.
Kalau hanya undang-undang saja tanpa ada PP-nya, peraturan pemerintah, itu kan tidak bisa dijalankan, Bu Sri.
Kalau dodol atau jenang terbuat dari tepung ketan.
Mungkin memang ada impact dari cuaca lokal kejadian di sana sampai menciptakan tadi puting beliung.
Jadi ditambah lagi kemudian LHKASN itu tidak mewajibkan para pelapornya untuk menyatakan bukti ya.
Ini ada game sedikit coach nih, jadi nanti kita bakal kasih 3 statement buat Coach Ito.
Melakukan pengukuran dan meratakan lahan.
Diharapkan semuanya melakukan kegiatan dalam penanganan.
Master class, take classes online.
Tapi kalau yang bunyi itu yang nggak sama.
Bantu kami mencari warga kami yang masih hilang.
To have to give. And that's why a lot of women decide not to go back.
Karena saya tidak bisa menyelamatkan warga saya.
Nah, pesanan seblak dengan pedas level 1 saya sudah datang.
Not normally a place where you can hold a ground.
Everybody know if you once you become a star di tim.
Pengaturan kebijakan saat ini tidak memberikan keterjangkauan.
Kami melihat potensi yang bagus itu dan di area Kota Tua ini banyak sekali wisatawan yang berkunjung.
Ternyata telah tercatat di buku-buku masak zaman kolonial.
Jadi era emasnya Mane, Salah, Firmino itu udah selesai.
Asosiasi Eksportir Kopi Indonesia mencatat dalam satu tahun tingkat konsumsi kopi di Indonesia sekitar 300 ribu ton biji kopi.
Gitu. Tapi sebenarnya karena kita di Indonesia ya, Kak.
Timnya lagi benar-benar komplit waktu itu.
Ruko maupun kafling ya, pada perumahan bernama Buvana Village Regency.
Saja bahwa konteks bernegara adalah.
Dan masih bersama kita Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Mas Revolusi Riza.
Kebutuhan sehari-hari, dan cicilan.
Tahun tinggal di Belanda untuk yang belum kenal gue ya.
Jadi efek ke tubuhnya juga lebih natural gitu.
Kalau ciri khasnya kental.
Mau lah gue kalau soal itunya gitu.
Mungkin ini waktunya untuk Indonesia bagian timur dari Danau Sentani ini.
Itu kan ada, kalau kemudian pembayaran THR itu tidak sesuai.
Ada yang jalan-jalan di Bali, ada yang surfing, ada yang foto di depan sirkuit Mandalika.
Itu merasa keren aja mereka tuh.
Yang sudah dikelola tiga generasi secara turun-temurun.
Itu udah jalur kita tuh dari SMA 3, Pelita, terus ke Perbanas.
Oke, gue dulu ya, Chen ya.
Jadi setiap 100 biji itu beratnya di kisaran 17-18 gram. Daya tarik lain.
Itu sama sekali tidak ada keterangan.
Dari kemarin Januari saya udah lakuin pendekatan ya. Lama banget.
Itu menggunakan klepot yang menggunakan teknik glasir.
Apakah mau hanya mengunjungi Oslo?
Bagus kok main diajak one on one emang bagus, jago banget.
Kami mencoba memberikan doorprize berupa handphone setiap hari kepada masyarakat yang vaksin di Polres Takalar.
Nah, kalau nantinya kan ada orang yang berpikir bahwa gini.
Dan langsung bertemu dengan Muhaimin Iskandar begitu.
Gitu.
Dia selalu bilang belum bisa dilihat unitnya.
Kemudian juga beberapa yang lain yang menggunakan sistem online seperti ini.
Dan perlu saya tambahkan juga ya.
Tetapi kalau kita juga menengok sedikit begitu ya ketika Joko Widodo.
Itu di pasal-pasal itu kan ada yang namanya pengaturan.
Mulai dari mandi bola, trampolin, perosotan, hingga labirin kapal selam.
Dari 18.000 unit yang dibeli para konsumen.
Karena ada wanita cantik yang mengikuti eskul basket.
Baik kudapan maupun makanan lengkap.
Nah, salah satu adaptasi yang mereka lakukan tadi.
Dan sekarang saatnya kita melihat suasana Ramadan di mancanegara.
Jadi perlu kami sampaikan bahwa materi yang ditandatangani atau yang disepakati bersama antara pemerintah Kota Bandung dan Kota Melbourne ini.
Dia pas dapet bola dia di belakang papan.
Mas Wiswo, selamat malam. Apa kabar?
Dari hasil pemilu 2024, ada 8 partai politik memastikan lolos ke DPR.
Jadi konsepnya itu, saya kan udah hobi traveling, Mas.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Sejak pandemik sampai sekarang tidak ada lagi gitu.
Rumah sakit anak-anak di kota-kota yang tadi sudah disebutkan.
Ya minimal saya hari ini sudah bisa belajar untuk merawat.
Dengan berbagai bahan yang khas.
Pelan-pelan. Kenapa? Karena belum terlalu.
Kak tapi kalau di timnas sendiri nih.
Tapi soal kualitas dan kapabilitas itu diserahkan kepada masing-masing.
You guys grinding. I saw you guys posting Instagram about
maka harus ada tekanan di atasnya
Tapi kalau kita lihat bahwa sebenarnya secara umum itu punya struktur.

Tapi saya ingin kembali ke Mbak Allegra.
Sangat setuju malah. Iya. Kalau ada sangat setuju, sangat setuju.
Bang, gue kayaknya mau main di Bamanas dulu deh.
Tapi ini kemudian memberikan apa namanya sebuah hal yang bom di awal, kemudian kita langsung.
Betul sekali kalau misalnya kita melihat tadi Anies ini ringan dari rumah Lebak Bulus dan sekarang sudah tiba.
Boleh pilih antara bahasa Spanyol atau bahasa Jerman.
Karena itu yang tegang ini bukan hanya Tiongkok dan Taiwan.
Terutama saat ini menjamur juga pesawat dengan low cost carrier.
Kamu ke websitenya, ke klubnya, langsung dapat nama semua pemainnya. Hmm. Pasti ada ya?
Tapi kita juga harus kaya akan ide kan.
Akhirnya gelisah lagi, cemas lagi.
Yang pertama, mungkin kita pada saat kita mencoba untuk beli NFT,
Nah, orang kita itu kan netizen Republik Wakanda ini kan taunya cuman trofi, trofi, trofi.
Saya pikir ini.
Dan kalau saya tidak salah tadi saya sudah katakan mungkin sekitar 17 jam ya puasa di Norwegia.
Tapi sebelumnya saya juga ingin mengabarkan, memberi informasi pada pemirsa juga.
Kalau tadi kan Mbak Hanum kan menyampaikan.
Dengan memperkaya varietas produk benih kedelai.
Jadi kalau di dalam digital itu.
Tahun 2024 di Bangkok, di Thailand. Nah, menurut Kak Yudis gimana nih fenomena ini? Iya, jadi memang ya tadi.
Untuk bisa menghindari waktu yang menjadi favorit dalam perjalanan.
Anies berkomitmen untuk tidak geser kanan kiri.
Kesempatan lu untuk membalas cuma satu di lapangan.
Ketika kita bicara soal sumber daya alam yang hari ini menjadi persoalan gitu ya, misalnya kita juga menghadapi soal isu lingkungan.
Gini, kita sekarang mau ngobrol-ngobrol tentang karir basketnya Kak Adi lah.
Tapi kalau keseringan dan kebablasan.
Nah, kemarin waktu kita di grup kalah sama Jatim.
Tetapi juga startup digital secara keseluruhan, Mbak Tiffany.
Sudah kita tambahkan juga penambahan jumlah lajur di Jakarta Cikampek.
Nama bakal calon presiden mulai muncul.
Ya padahal gue udah ngerasa tuh.
Oke. Oke, siap.
Yang besarnya nanti mungkin bisa didiskus gitu kan, atau kita cari jalan keluarnya dengan si pemberi hutang.
Nelwan dari Kemenko PMK untuk memberikan gambaran kebijakan yang akan diambil untuk proses-proses yang dilakukan pasca gempa di Cianjur ini.
Yang bisa melukai keluhuran tadi, Pak.
Yang sementara tidak bisa beroperasi itu akan kembali bisa dioperasikan ya Pak ya.
Ini selalulah yang selalu di ujungnya orang akan selalu pengen tahu ini ke mana gitu kan.
Kemarin kan memang dinyatakan yang paling panas ya, 2023 kan. Nah, itu berarti di tahun kemarin sendiri. Betul.
Saya kadang kalau jeleknya gini ya, Ko Riki kan sering nyuruh setengah jam sebelumnya. Ah. Aduh, ini jadi kebongkar dong, sih nggak apa-apa lah.

Karena di sekitar situ ada klaim atol-atol yang diklaim oleh Malaysia, Brunei,
Dan juga calon wakil presiden tampaknya pendukung tidak bisa masuk semuanya ya ke arena debat.
Tapi perlu saya tegaskan.
Kali ini, Nisa bertindak sebagai sutradara film dokumenter yang berjudul Kesaksian Darsan.
Hanya sebagai saksi saja sebelumnya.
Termasuk juga mereka yang dihadapkan pada sidang etik ini sendiri gitu kan.
Dan saya akan support dia terus.
Sementara ketika bicara potensi wisata, potensi perekonomian, kami rasa kita harus kolaborasi gitu.
Nah, ingat kawan, ketika kita memasuki hutan, ketika berwisatawan ke alam,
Masjid Kowloon, dan satu lagi ada lagi masjid satu lagi yang juga besar.
Menurut lo, tapi ada sisi positifnya nggak sih, Coach?
Serta pasangan calon Presiden Ganjar Pranowo Mahfud MD ditolak Hakim Konstitusi.
Sangat membantu untuk mengatasi tadi heat wave.
Logistik per hari ini cukup banyak.
Ada juga yang menyatakan mendukung pernyataan-pernyataan.
Nah, di sini tuh ya enggak.
Kan pakai masker gitu kan.
Kalau tadi Anda bilang tanggapan dari masyarakat sejauh ini banyak yang positif.
Nah itu berarti nenek lu tuh kan pernah main di timnas Perancis.
Sikon timnas Indonesia U17 yang sekarang yang gak ada liga dan lain-lain.
Ia juga ditawari untuk pindah distrik bila ingin segera mendapatkan unit.
Nama sop diambil dari paduan dua suku, yaitu Jawa dan Sunda atau disingkat Janda.
Kita bagi-bagi brosur juga ke tetangga-tetangga.
8 juta rupiah. Sentuhan seni dalam bisnis.
Antara menganggap jago dan tidak jago tuh harus di tengah-tengah itulah.
Pas ya akhir tahun pertama, pas masuk kelas 11.
Berarti memang diharapkan penerbangan internasional wisatawan mancanegara bisa langsung menuju ke Kepulauan NTT dan menikmati pariwisata di Bajo.
Tapi kembali lagi karena ini barang impor ya Mbak ya.
Yang berfungsi untuk menjaga kesehatan otot hingga pemulihan setelah latihan berat.
Wilayah sasarannya adalah 5 provinsi di Pulau
Rumah Kedelai Grobogan mencoba membuktikan kualitas dengan memproduksi tahu tempe menggunakan bahan baku kedelai Grobogan.
Baik, kemudian cara realisasinya seperti apa Mbak dalam ranah regulasinya?
Beda kalau sekarang Qatar masuk tak. Kalau perlu lu pinjam duit dulu lah, lu beli beli beli ntar sama.
Yang kita nggak tahu dia seperti apa latar belakangnya.
Bersaing, malah jadi ada apa ya, kompetisi di tim.
Atau mungkin dari yang bunganya lebih besar dulu.
Sedangkan jika kita bandingkan dengan tahun lalu, itu masih lebih tinggi gitu ya.
Hanya sekitar 20 menit dari lokasi sebelumnya, tepatnya di Jalan Haji Nilam Cikarang.
Kemudian beberapa hal yang sifatnya tidak terlalu subtansial.
52. Sampai 50 derajat kan. Ini lagi viral banget, Kak. Iya.
Tapi kalau kita berbicara dari hati ke hati dengan mereka.
Kalau saya nembaknya kalau lagi open.
Setelah puas memanjakan mata dengan pemandangan alam yang indah,
Dari stok yang Amidan kasih itu 30 berapa.
Jadi hanya katakanlah memberikan informasi.
Karena faktanya hari ini instrumennya gagal berjalan gitu secara komprehensif.
Tapi emang udah direncanakan karena emang anak kita yang pertama udah usianya
Dalam kehidupan sehari-hari orang Purbalingga, Banjarnegara, Banyumas itu Cilacap itu biasa sekali hubungannya. Gitu.
Tapi di sekolah Prancis yang di sini mereka cuma punya guru Spanyol.
Jadi itu adalah pull factor.
Ketika kode QR dipindai menggunakan ponsel pintar,
Awal awal cedera punggung itu ya berarti ya?
Maksudnya yang bikin kakak interesting.
Dodi membutuhkan waktu sedikitnya 3 tahun untuk mempelajari dasar dan standar pengkodean.
Kalau Prof melihat apakah memang ada metode yang salah.
Lalu juga bicara soal faktor struktural.
Nah, itu kan kita periksa juga substansinya.
Cukup ya, sederhana cita-citanya ya.
Sehingga kami tidak akan memberikan keterangan.
Agar bebek-bebekan tetap seimbang, penumpang baiknya berjumlah genap atau memiliki berat badan yang hampir sama.
Listrik, semua bisa. Saya salvok dengan adik kecil ini nih yang asyik naik mobil listrik mininya.
jauh hari ini kedelai tersebut diperoleh oleh pemerintah dan pemerintah yang memiliki keuntungan
Habis pensiun, Kak Adi jadi stand up comedy.
Selama pemanasan globalnya tetap tinggi. Iya.
Tetapi diusung oleh Partai Nasdem.
Kegiatannya berfokus yang pertama adalah kita masih tanggap darurat.
Sama seperti dua paslon sebelumnya.
Nah, mungkin itu yang perlu dibangun, Pak Prayit.
Itu saya dipanggil, itu saya datang.
Gak mau mundur, gak mau apa, emang di depan posisinya.
Itu Tempo itu kan jelas sekali.
Ini pemain itu sendiri yang pergi cari sini.
Eksekutif Produser CNN Indonesia, Mirasha melaporkan langsung dari Hong Kong.
Pantau terus aplikasi Jasa Marga, pantau terus pemberitaan CNN Indonesia untuk melihat bagaimana situasi arus lalu lintas.
Gue mati banget tahun lalu tuh kayak.
Jadi yang dilakukan oleh ketiga capres tersebut.
Itu semuanya biaya itu ada di 18.000.
Sewaktu konten pertama itu karena saya nggak bukan seorang public figure.
Apa sih sebenarnya background dari keluarga dari Kak Thomas sendiri itu apa?
Saya ngerasa saya nggak punya speed, nembak nggak angin-anginan, terus kayak kalau drive juga nggak bisa cepat, nggak bisa kenceng gitu, nggak bisa reverse kayak.
Akhirnya bisa masuk dan ke kota Melbourne gitu kan.
Sampai dengan Maret 2023, dari data yang dimiliki oleh Kementerian Perhubungan,
Namanya Kedai Jamu Suwe Ora Jamu.
Kebohongan. Ini yang baru, kebohongan itu maksudnya gitu.
Mulai jam 3 sampai jam 5 gitu.
Kami belum bisa memantau ini rombongan kendaraan dari Prabowo Subianto sudah sampai mana nih kira-kira.
Sampai dengan wawancara ini berlangsung.
Jauhari, seorang petani kedelai mengatakan kedelai yang ia tanam kerap tidak memberi keuntungan karena saat panen tiba, harga selalu hancur.
Jadi aku di Bali juga, di Bali gak ada yang videoin apa pun.
Iya, benar, benar, benar. Hal-hal kayak gitulah.
Dan kita mengacu pada kasus Rafael salah satunya ya.
Terhadap itu. Tetapi untuk peningkatan harga tiket domestik, sudah jelas Garuda tidak akan menyalahi aturan-aturan yang sudah ditentukan oleh regulator dalam hal ini Kementerian Perhubungan.
My brain, my ITB brain thinking.
Untuk disajikan kembali dan orang yang belum pernah nonton gitu ya bisa menikmati.
Prof, untuk besok agendanya?
Karena tak sanggup lagi mencicil KPA.
Jadi semoga saja apa yang dicita-citakan.
Ya, ada justru gitu ya.
untuk dapat bermain di wahana ini biayanya mulai dari harga satu ratus tiga puluh tujuh lima ratus rupiah selama dua jam
Sangat gampang dan cepat sih, karena kan tinggal bawa surat keterangan bekerja atau pindah domisili sama surat KTP dan kartu keluarga aja.
Cara pembuatan maupun rasanya.
Kalau kita ingin mengurangi BBM di masa depan, memang kita harus meningkatkan penetrasi kendaraan listrik.
Itu bisa dilayani oleh maskapai domestik gitu.
Biar urusan Meikarta ini terang benderang.
Anggaran pendapatan dan belanja desa sebagai PADES.
Karena kan di DPR juga kemarin Komisi 2 sudah menyepakati.
Ternyata apa yang disampaikan itu tidak benar.
Sehingga kalaupun hujan ini bisa berlindung di balik hujan itu.
Habis itu bulan depan main lawan ini, ini.
Atau NBL atau Euroleague atau GP League yang di Prancis.
Karena pernah menjalani waktu SMA itu ikut program.
Antusiasnya emang klub gede kah atau gimana tuh di Manado dulu?
Ini ada H5N1 atau flu burung ya.
Dan kalau misalkan kita melihat beberapa lembaga pemasyarakatan sudah banyak sekali ibu-ibu yang mengasuh anaknya di lembaga pemasyarakatan.
York. That's my goal. And you did that. I'm Like, okay, yeah. Yeah. So I just click myself. I
Endurance, sampai kuda pacu.
Kalau kita lihat pada debat pertama dan juga debat kedua.
Di mana dia punya saham di beberapa tempat.
Jadi memang faktor yang paling utama adalah faktor internal kita masing-masing.
Meskipun bukan berarti sudah memiliki antibodi ini, penduduk tersebut tidak bisa terkena atau terinfeksi COVID.
Ya, jadi kalau ini kan sudah beberapa kali ditegaskan.
Menurut analisa Anda seperti apa sebagai wartawan yang berkecimpung di dunia politik? Silakan Diana.
Yang membutuhkan penggantian gorden itu tidak dijelaskan.
Meski berjualannya selama puluhan tahun di kawasan sekitar Pasar Atom Surabaya,
Ini kliniknya harus banyak buka karena ternyata kalau dari gambar-gambar yang kita lihat di
Dan tapi mungkin lu pernah merasa gak mungkin hal itu yang membuat lu selalu gak apa ya, gak lost fokus di final mungkin ya?
Baik produknya, perizinannya, maupun pembiayaannya.
Jadinya udah kalau kamu bicara itu udah yang paling besar NBA.
We would really like to see is affordable, universal, quality early childhood.
Ngomongin lu final ya gak mungkin lah kita lepasin dari final PON 2016 ya.
Khususnya bagi anak-anak untuk bisa bermain.
Untuk menyampaikan perkembangan penanganan harian.
Karena dia mau memperbaiki citranya, banyak isu-isu.
Nah, ini bagaimana kemudian aturan bagi teman-teman umat Islam di sana menjalankan ibadah puasa, Pak?
Panasnya itu ketahan. Oh. Di kondisi yang sama ternyata anginnya juga nggak ada. Jadi itu masa panas.
Melakukan pemasaran dan penjualan terhadap unit rumah.
ini sudah meramaikan pintu masuk begitu dengan atribut berwarna biru muda yang memang akan masuk karena memang seperti yang anda bisa saksikan di layar kaca anda
Dan juga pemerintah Indonesia yang serba salah.
Oke, mungkin itu adalah alasan mengapa menggunakan diksi saya begitu ya.
Dengan luasan lahan 300.000 hektar.
Kita beralih ke informasi lainnya. Nah, kalau Bram ini pernah nggak sih merasakan berpuasa di luar Indonesia?
Tim dalam Bandung tanpa Koriki.
Dan inilah Mevri, mobil terakhir yang keluar dari Istana Batu Tulis.
Posko komando penanganan darurat sudah beroperasi.
Wow. Ya. Udah dari dulu ya. Ya.
Ini jadwal kita untuk buka puasa.
Dia latihannya dia juga sama.
Bingung, tapi enggak lah.
Karena kan sebagaimana ketentuan perundang-undangan.
Terima kasih sekali atas penjelasannya.
Rakyat merasa ditinggalkan kalau mereka semuanya berkuasa.
Sekali ya bagaimana situasi mudik lebarannya, masyarakat, kendaraan-kendaraan dengan barang bawaan sudah tampak terlihat akan menuju ke kampung halamannya masing-masing.
Ya, saya sampaikan tidak ada subsidinya untuk yang 450 tetap dan tidak ada penghapusan 450, tidak ada perubahan dari 450 ke 900, tidak ada.
Itu tidak hanya di lapangan, juga di luar lapangan.
Supaya ntar kudanya bersih.
Mira, kalau sekarang di Jakarta sudah pukul 2 lewat 58 pagi.
Karena ini ada yang.
Beresin sesuai target kamu gitu. Ngerti nggak? Jadi kamu target kapan nih? Oh, PON terakhir nih 2020.
Kayak Liverpool 2 tahun yang lalu kan.
Jadi revenue-nya agak sulit karena pandemi, karena krisis.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Untuk memulai restorasi film lama, terutama seluloid, itu biasanya untuk tahap awalnya itu kita ada cleaning.
Dan hingga tanggal 7 Maret ini sudah ada lebih dari 30.000 tiket yang terjual.
Kalau bahan utamanya yang pasti itu kelapa.
Dengan bergabung ke pemerintahan termasuk dengan Partai Gerindra.

Kalau kita lihat untuk harga tiketnya sendiri bagaimana ini, Mas Andi?
Termasuk juga masyarakatnya. Dan sebagai harapan bagi pemerintah Kota Bandung.
Tapi kalah lawan SMA 2. Kalah 1 poin.
Acara-acara yang berkaitan dengan bulan suci Ramadan.
Oh, okay. Can ask. I met him before.
Jadi tolong, tolong bantu kami.
Mungkin karena kurangnya informasi atau tadi.
Security yang jaga, dibilang,
Hal ini menunjukkan bahwa jamu masih bisa diterima oleh masyarakat.
Unit, rusak sedang itu 120.
Nah, ternyata mereka kebiasaannya setelah azan itu mereka berbuka dengan kurma, kemudian dengan bubur itu.
Saya sudah 4 tahun di Norwegia, 4 tahun itu menikmati puasa di sini.
Walau biasa ditemui di tempat-tempat wisata atau kebun binatang,
Dan bernilai lebih dari 270 triliun rupiah.
Itu sudah menjadi sebuah bencana kayak gitu kan. Oh, iya, iya, iya.
Emotional bonding, saya meyakini itu ada emotional bonding tuh di antara ketiga capres itu dengan negara-negara besar yang tadi saya sebutkan.
Namun, 18 orang anggota komunitas malah digugat oleh pengembang Meikarta.
Sehingga kalau cuacanya panas, maka dalam sehari mereka bisa mampu memproduksi 60 kilo.
Nah, itu dia. Kira-kira apa buka puasa Apa puasanya terusan?
Pas ya yang tahun lalu yang pas ada Coach Riki ya dimarahin.
Karena ada kesenjangan cara berkomunikasi.
Selamat sore Mbak Ayu, terima kasih.
Padahal biasanya rata-rata itu sekitar 30 sampai 25 sampai 30 derajat doang.
Ada Ridwan Kamil di situ turut mendampingi.
Lalu tentu saja keuangan yang cukup untuk masa kehamilan.
Yang paling sama dengan aspirasi rakyat.
Mereka merdeka ini juga berarti tentang kebebasan untuk beraktivitas dan bernapas dengan lega.
Jadi memang hal-hal seperti ini yang pastinya akan diperjuangkan oleh Allegra nantinya.
The cheaper childcare laws that we passed through the parliament last year that
Jadi kalau dipaksakan juga memang.
Namun, jika kita tarik sejarahnya lebih jauh, salah satu daerah tersebut yakni Purbalingga.
Kita juga mengelola penyewaan lapangan.
Dengan kinerja-kinerja terbaiknya begitu, Bang Reza.
Itu memang untuk jalan tol Jakarta Cikampek ke arah Jakartanya cukup padat.
Karena ada interaksi sosial, ya macam macam lah kebutuhannya.
Dalam konteks pengabdian kepada negara.
Kanjeng Raden Tumenggung sebagai bupati di 5 kabupaten di Karesidenan Banyumas.
Hasil pemeriksaan dari tim kesehatan Mabes Polri.
Tenda-tenda yang lebih besar, yang representatif ini sudah didirikan.
Kini tersisa 300 ribu hektar.
Justru yang mengejutkan itu bukan nominalnya begitu ya.
Kami informasikan bahwa kemarin 100 pasien juga sudah dikirim ke Rumah Sakit Hasan Sadikin di Bandung.
Selaku peneliti Transparency International Indonesia.
Jadi yang disetujui adalah 4 tiga.
Right? Sudah ada fondasi ya kan? Iya. Cuman.
Apa yang menjadi kegunaan jika salah satu barang sudah dibeli di NFT?
Sudah banyak masuk sehingga mereka bisa beli.
Ke karir Kak Thomas Teddy yang pendek tapi berkesan nih, Boy.
Ya, kita putus rantai lingkaran setannya dulu nih.
Jadi kalau dari jumlah yang ada, kalau kita lihat dari untuk 862 ribu target sampai dengan 2025, populasinya tidak terlalu besar ya.
Iya, saya ingat banget saya diantarin ke dokter pribadinya dia gitu ya.
Tetapi juga kerjasama kita ke depan seperti apa.
Tapi gue agak sedikit in English, Bu, karena hari ini kita harus agak-agak.
Sebenarnya kan tidak usah persoalan yang berat-berat itu.
Untuk mendapatkan pemain yang diinginkan harusnya semua dipukul rata.
Atau justru memang mungkin mendekati dengan pemerintah?
Konsultasi keluarga juga diperlukan.
Saya bermain untuk Perbanas, saya tidak pernah nggak juara.
Beda tujuan mungkin ya, karena tujuannya all out pengen bawa gitu. Udah lama nih nggak juara ITHB.
Membersihkan kaki bagian belakang ternyata lebih sulit.
Untuk diterapkan di lokasi-lokasi seperti sekolah, lembaga penitipan anak, dan juga panti jompo.
Done here, and this report zeroes in on what are the
Saya yang nimbulin masalah di Pontus sebenarnya.
Kemudian paspor yang masih valid 18 bulan.
Karena takut kehilangan konsumen, solusi yang dipandang tepat oleh produsen adalah mengurangi ukuran.
Cutting cost itu tujuannya adalah untuk making profit sebenarnya.
Ada dua sumber hewani di setiap kudapan tadi.
Partai politik juga semuanya ingin jadi menteri.
Now. I was on the phone like this, and I'm.
Berat badannya 115 kilo.
Harga jual di pasar belum bisa naik.
Kenaikan berat badannya itu baru terlihat ketika pemberian 2 minggu.
Pergelaran Kaulinan Budak secara massal ini merupakan upaya membangun kebersamaan, kreativitas,
Pemerintah menggelontorkan anggaran belanja tambahan sebesar 540 miliar rupiah.
Merujuk pada catatan Badan Pusat Statistik,
Nah, jadi menggunakan uang para investor, startup.
Atau juga dari pemerintah nanti sesuai dengan situasi dan kondisi.
Kita semua kan juga suatu saat akan menjadi lansia.
Bagaimana kondisi di sana, termasuk di antaranya sebelumnya Sekjen PDI Perjuangan mengumumkan nanti akan ada konsolidasi koalisi besar.
Itu jarak tempuh kendaraan listrik itu yang bisa menjadi penentu.
Oh, jadi agak macet ya.
Dan biaya yang dia bayar untuk ngebayar.
Supaya mudahkan untuk mereka menjalankan latihan itu kan.
Tetapi juga kendala ekonomi ini juga menjadi hambatan besar gitu bagi perempuan gitu.
Mulai ada masa persidangan.
Ya inilah bakal sinema gerilya seperti ini.
Sekat sudah dipasang sejak sekitar 3 tahun dalam bus ini untuk menjaga konsentrasi sopir selama berkendara.
Karena lu baru pindah ke SMA yang Indonesia, eh sekolah sekolah yang Indonesia tuh baru SMA.
Mengapa mereka datangnya tidak ke Malaysia?
Itu kan Upaya aktivitas yang dilakukan pada saat terjadi heat wave gitu. Dehidrasi. Satu lagi.
Ada orang yang mungkin secara kemampuan tadi bisa uangnya ini cuma bisa buat yang kecil dulu nih.
Tapi apa namanya, kita mencoba untuk membuat itu aman.
Lalu bagaimana antisipasi Jasa Marga terkait adanya lonjakan jumlah pemudik?
Kenapa terjadi ada kekeliruan atau ketidaksesuaian menu.
Tubuh pada saat mengalami panas itu kita keringetan.
Inspirasi mulai keluar gitu loh.
Tentu dalam hal berduka ini kritikan juga membangun bagi kami.
Terkait dengan tindakan tegas dari pemerintah maupun penyidikan.
Sebelum 1831, Karesidenan Banyumas Raya meliputi Kabupaten Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan Banjarnegara.
Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Pak Todung Mulya Lubis.
Setidaknya ada tiga ya, tiga gejala yang sangat khas jika dideteksi penyakitnya.
Itu baca situasinya bagus sehingga dia bisa menutupi speed dia yang pelan, terus defense dia yang.
Ya, ke pembayaran kredit.
Karena badan manusia juga kan berbeda-beda ya.
Kemudian kita tetapkan 17 ini?
Cara ngomongnya ketus. Ya namanya orang luar.
Sehingga bisa disampaikan bahwa yang berkemungkinan akan didekati.
And I'm dunking to the left. Since
Jumlah kendaraan listrik berbasis baterai yang telah memiliki sertifikasi registrasi uji tipe atau SRUT.
Atau yang kedua seperti yang sudah dilakukan kemarin ini.
Pasar dalam negeri Tiongkok.
Sejak tahun 2022 itu trennya sudah mulai membaik ya.
Dalam menerapkan visi soal politik luar negerinya.
Itu untuk membayar segala pengeluaran desa, termasuk tadi yang untuk
Jadi jangan sampai juga misalkan PDIP-nya bergabung dengan Gerindra atau bergabung dengan pemerintahan Prabowo Gibran.
Namun demikian, kawasan Depo Plumpang juga akan dibuatkan buffer zone seluas 50 meter.
Oke, tampaknya tidak begitu baik ya audio yang kita terima.
Enggak, senang-senang aja karena ketika saya jadi asisnya, wah Yuda poin gitu.
Tetapi pada saat ini dengan menggunakan baterai.
Karena bukan sistem subsidi, bukan semua, enggak.
Warga negara Indonesia, dua, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa, tidak pernah terlibat tindak pidana dan diancam dengan hukuman pidana 5 tahun.
Enggak, Wilfried saja nolak.
Antara terjadi pertandingan dan apa yang lu baca di data.
Perlukah kemudian seseorang menggunakan jasa pihak ketiga untuk menyelesaikan kartu kredit mereka yang sudah melilit?
Ya, selamat sore Rifana.
Cuman sekali doang apa dua kali gitu gue lupa.
Dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Kalau Cina ngambek, misalnya dia bisa saja kan mempercepat akuisisi atas pulau-pulau yang diklaim oleh Taiwan di Laut Cina Selatan.
Kita bicara soal perempuan itu ada di dalam banyak bidang kehidupan gitu.
Sambil ditemani keindahan interior gedung tua khas kolonial Belanda.
Dan ini sebenarnya menguntungkan kan? Karena membangun suatu cara berpikir tese melawan antitese berwujud pada sintese.
Yang menyebabkan kecelakaan Senin pagi, Kapolri mengaku masih terus membahas dengan
Karena driver kan benar-benar butuh konsentrasi di situ.
Upaya baik itu dari internal perempuan itu sendiri gitu ya, dan juga dari organisasi masyarakat sipil untuk terus meningkatkan.
Ini kita masih melihat masih ada iring-iringan satu lagi yang akan keluar, Mevri.
Yang sampai sekarang gitu ya, setelah.
Memang kalau membicarakan masalah TPKS dan juga isu-isu tentang undang-undang perempuan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta. Mesti sembrono tenan tau tuwek.
Yang penting dan menarik untuk disimak adalah bagaimana kemudian langkah dari PDI Perjuangan ini termasuk di antara potensi-potensi koalisi yang masih kita akan tunggu bersama.
Tampaknya rombongan dari Anies dan juga Muhaimin sudah masuk ke dalam kawasan Istora Senayan.
Perlu pengetahuan, ya semacamnya itu.
Nah, untuk memanfaatkan 2040 mendatang itu sangat bergantung pada peran anak muda saat ini.
Jadi kalau kita ngomong kuliner khas Madura itu dulu terkenalnya adalah nasi bebek.
Mahfud menyatakan dirinya akan didampingi oleh pejabat eselon 1 dan anggota Komite Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Tapi si Eta kan masih demen main game, kalau maneh kan ente.
Makanya teman-teman tuh sampai, jangankan teman-teman, sampai pelatih saya pun mempermasalahkan Yuda.
Apa ntar gue pensiun di.
Dulu atau langsung dikerokot. Kasih sambal. Gini.
Justru tergabung juga membentuk.
Bukan tidak mungkin, dalam jangka pendek kasus pencemaran polusi udara akibat kendaraan berbahan bakar fosil.
Nah lu pas SMA gimana tuh bro?
Hari ini melalui quick count masih di urutan yang ke.
LSI Denny JA melakukan riset pada 23 Februari hingga 3 Maret 2022 melalui wawancara tatap muka dengan 1.200 responden di 34 provinsi. Selama 2 tahun menjaga stabilitas ekonomi. Menurut saya nggak bisa.
Dari posko itu setiap pagi.
Ia akhirnya ikut jalur tes SNBT dan dinyatakan.
Baik, berarti untuk puncak arus mudik sendiri terjadi pada hari Sabtu lalu.
Ya. Atau kalaupun ada oposisi, oposisinya lemah gitu ya.
Sehingga nanti bisa diadaptasi ya ketika menyiapkan menu kudapan pada saat pelaksanaan posyandu.
Ini adalah jumlah kendaraan yang memang meninggalkan Jabotabek melalui
Mas Andi, kami ada data terkait dengan World Superbike tahun lalu.
Dan sekarang dihambat oleh Xi Jinping dengan Common Prosperity Policy-nya.
Key is your son itu love basketball.
Dan kemudian yang kedua, Pak Jokowi ini selalu punya kebiasaan-kebiasaan yang menurut kita unik juga.
Dengan Wakil Ketua Badan Urusan Rumah Tangga DPR RI, Johan Budi.
Penasaran seberapa besar impor kedelai Indonesia saat ini?
Partai-partai yang kalah itu punya daya tahan.
Misalnya dari mulai sholat lima waktu sampai sholat taraweh.
Tetapi di saat yang sama ya ada kerugian.
Jangan sampai mereka rolling terus juga jadi ususnya kelilit.
Warga Sukabumi mengenalnya sebagai bubur ayam pengkolan.
Pecinta horor dapat menikmati rumah hantu yang menawarkan perpaduan kultur lokal dan Belanda setiap Selasa hingga Minggu mulai pukul 3 sore hingga 9 malam.
Mestinya membangun sebuah koalisi yang
Nah, bayangkan misalkan terjadi heat wave di daerah.
Ini mungkin presiden mengatakan bahwa dia bukan ranahnya.
ITB waktu itu. It's about three blocks from ITB. I can just walk to school ya.
Ini main, minggu ini main lawan ini.
Claypot itu kan dari tanah liat ya.
Tapi memang impiannya dia akan bermain, akan bersekolah di luar nantinya ya.
Sepertinya sih nggak ada, Bu. Belum ada. Sekarang ya.
Sekedar film secara fisik ya, tapi film itu seperti dunia lain yang memang.
Ini udah tahu, udah feeding time.
Yang kedua itu pilihan-pilihan sebenarnya.
Supaya bisa bersaing di DBL itu kan.
Mungkin saya akan langsung saja ya turun dari mobil, melihat secara langsung bagaimana kondisi kepadatan di dalam rest area. Ya.
Menekankan pentingnya orang tua dan pengasuh.
PHK, hingga tutup kantor. Sejumlah sumber menyebutkan bahwa lebih dari 20 perusahaan rintisan melakukan
Dan terbebasnya dari aturan ganjil genap bagi kendaraan roda 4.
Maksudnya kan nggak boleh saya bilang itu karena saya belum pernah coba.
Ini berhasil dialihkan ke arah Karawang gitu ya untuk melanjutkan perjalanan kembali ke arah Jakarta.
Allegra di sini bersama caleg muda dan perempuan lainnya bisa menjadi koalisi di pemerintah.
Selamat sore Mbak-mbak semuanya.
Kurang padang loh, Dil. Harapannya dengan film karya anak-anak
Gue sebenarnya masih bisa main juga di 5.
Harus ada yang sadarkan dia.
Dan itu juga sudah banyak penelitiannya memang umum terjadi di kota-kota besar.
Education and care for every child in Australia.
Anda sebagai calon yang akan bisa mengambil keputusan dan juga membuat undang-undang mempunyai tanggung jawab yang besar di sini.
Penganiayaan yang dilakukan Mario kepada David terhenti setelah diteriaki oleh seorang perempuan.
Dulu kita, gue dulu ke Teheran.
Jadi ya mudiknya bukan ke kampung halamannya.
Tapi emang kalau kalah lewat free throw tuh nyesek banget sih, gue juga pernah ngerasain tuh pas itu.
Pertama, terapkan pola hidup sehat.
Menjerat para pelaku, terutama dari para pejabat mengenai transaksi-transaksi maupun kegiatan-kegiatan keuangan yang mencurigakan.
Sembari menunggu begitu ya Mas, bagaimana kemudian penyidikan dan harapannya tentu tidak menjadi PR.
Dilatih, nggak secemen kayak gini loh.
Karena kaki kuda harus diangkat.
Kalau main lima olahraga kan jadi semuanya biasa-biasa aja kan.
Pesan yang ada di film itu tersampaikan dengan baik untuk masyarakat karena tidak.
Yang skema kedua adalah masyarakat terdampak ini juga diberikan dana tunggu hunian.
Kayak gue kan nonton banyak pertandingan, gak cuma Arsenal aja.
Karena ya. Oke. Nah, sekarang Mas ganti berarti pegangnya.
Akhirnya kita ambil unit itu.
Namun resminya tentunya baru akan diberikan hari Kamis besok sebelum melakukan sesi kualifikasi.
Bahwa kita juga mulai menjajaki kembali yang rebranding kembali Little Bandung.
Ini terjadi karena tubuh harus berada di posisi tegak saat menunggangi punggung kuda.
Bukan hanya Pelita Jaya saya rasa semuanya.
Bernilai triliunan rupiah. Bursa Efek Indonesia mencatatkan pertumbuhan emiten sebesar
Waktu itu yaudah lu basket aja dulu.
Ada banyak masalah di intern MK ini.
Karena kaldu kalau mau bikin bakso yang enak kan pakai kaldu kaki. Jadi kita butuh banyak, akhirnya.
Di mana pengembang meninggalkan proyek yang mereka buat setelah mengumpulkan dana dari investor.
Rasanya jos mas, jahenya berasa.
jadi memang harus bersabar ya kalau berobat ini ya
enam tahun terakhir tercatat dalam perjalanan ke negara indonesia dan juga di negara lainnya
Dalam mengatasi trauma masa lalu.
Melaporkan pihak pengembang ke Polda Metro Jaya dengan tuduhan penipuan.
Alhamdulillah dalam kondisi baik, Pak.
Kalau seandainya kita coba cek lebih detail,
Atau dari bank di wilayah Indonesia ke wilayah negara lain gitu ya.
Reza udah ngejelasin kalau emang awalnya Vildan emang bukan di basket.
Bahwa pada setiap menu kudapan.
Ini berarti dengan tanda kutip sejumlah pesawat yang sebelumnya ada hampir kurang lebih 70.
Apalagi cedera-cedera yang bukan cedera ringan ya.
Ya, Pak Jamin, kita tahu bersama bahwa jika kita hitung dari pada saat Putri Candrawathi kemudian ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus.
Yang mempunyai keinginan untuk belajar bahasa Indonesia.
Terutama di Aceh dan juga Sumatera begitu.
Satu adalah mengirimkan kurikulum vitae.
Yang mungkin terstruktur kita bisa melihat, oh, presiden sedang menyampaikan ABCD.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Permen ESDM nomor 3 tahun 2020.
Vinanda Rahma, Akun Coro, Jakarta.
Nama, tinggi, berat badannya, posisi apa, statistik semua semua.
2015 SEA Games. Enggak, gue 2017 enggak?
Gue maksudnya gue ngerasa cukup di basket gitu.
Saya ngomongin tempatnya di Prapanca.
Regulasinya pun sudah tercantum melalui Perpres nomor 55 tahun 2019.
Ini kalau kemarin kita nanya ke Reja kan awal awalnya gimana pilih Maisio atau basket.
Ada satu sulutan kecil api, terbakarlah semua. Kayak
Yang bisa disebabkan dari heat wave ini.
Apakah benar jadi nggak tahun depan kita 17-an atau merayakan kemerdekaan di IKN?
Sementara itu, gandos di Boyolali ini berbeda bahan.
Berjualan di lokasi yang sama selama puluhan tahun, pelanggannya pun juga sudah puluhan tahun loh.
Jadi ini ada bagiannya masing-masing lah.
Itu apa sih yang dirasain ke badan? Ya, Jadi duduk nggak bisa. Pegel atau?
Gak jauh beda sama Shin Tae-yong.
Apa sih sebenarnya yang menyebabkan perempuan di Indonesia ini sulit untuk menembus panggung politik nasional?
Tahun 2009 tuh kan pindah ke Jakarta, Mas.
So much, Kak. Thank you so much, Kak. Ya, next.
Banyak berkecimpung di proyek IT.
Juara terus masuk timnas Asian Games juga waktu itu kan.
Dari Agustus sampai Mei.
Waktunya menyisir supaya tidak ada bagian yang menggumpal.
Tadi setelah Megawati Soekarno Putri resmi dengan mulutnya sendiri mengumumkan bahwa Ganjar Pranowo akan diusung sebagai capres dari PDI Perjuangan.
Nah, waktu di Savana.
Jadi dia stay setahun di PSG.
Lebih apa? Lebih ke aduh harus kayak gimana-gimananya.
Ada bagusnya juga sih kalau gue lihat ngambil pemain muda kayak Firdan gitu kan.
Yang pertama internal kita beresin dulu ya.
Diharapkan dapat mengurangi ketergantungan anak pada gawai. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Longser atau lunging merupakan pelatihan dasar kuda sebelum ditunggangi.
Kita harus ngapain aja supaya nggak sampai menyebabkan penyakit.
One way dan sebagainya agar tidak berhenti di bahu jalan.
Dan saya akan menjelaskan ke DPR juga dengan sejelas-jelasnya tanpa ada yang ditutup-tutupi.
Seorang pembeli bernama Meliana pada 2016.
Gini loh gitu, dikasih tahu passionnya sama.
Satu bulan ya, satu bulan kurang lebih 280 jutaan lah.
Orang yang jujur-jujurnya, yang benernya, nah gitu loh.
Dia trash talk, mainnya serius.
Apakah kemudian Mas Johan mungkin bisa mewakili?
Yang rencananya akan dilakukan revisi aturan.
Karena kan anak D sebagai korban itu bermain di rumah temannya E.
Saya kira investor tidak akan mendapat keuntungan.
Tama kan kayak season.
Nah, Bima nggak jauh beda.
Jadi kita bisa mengganti baterai itu dengan waktu yang cukup cepat ya.
Yang akan dilakukan pada tanggal 17 Mei.
Semua masyarakat tahu ya tentang konten film ini.
Artinya ketika Pak Jokowi itu sudah berbeda.
Terkait harta-harta tidak wajar terutama untuk pejabat-pejabat.
Andaikan kami boleh membagikan pengalaman kami, kira-kira begitu ya.
Terus ke Jakarta juga lawan UI kalau nggak salah, Trisakti ya.
Tanah bungkuk desa itu gitu loh.
Terus tanya sama pelatihnya.
Sementara dari sisi peningkatan domestik, penerbangan domestik maupun antusias publik, kami tentu saja dari waktu ke waktu melakukan adjustment terhadap rute maupun
Saya sempat call ke my ortu.
Artinya kemudian pasti akan begitu ya, mendirikan ini lagi-lagi.
Ngebersihin juga secara detail dan dalam.
Setelah lulus seleksi nasional berbasis tes atau SNBT tahun 2020.
Ya, sangat menular, bahkan lebih dari COVID-19.
Di dapil Anda, konstituen Anda, masalahnya seperti apa?
Kita tahu juga PDI Perjuangan memiliki kedekatan dengan pemerintah Tiongkok.
Walaupun karirnya cukup pendek, tapi bisa dibilang yang kita anak-anak muda aja kita tahu Kak Thomas gitu kan.
Kadang nggak tentu sih habis 200 kilo.
Untuk menanamkan sejak dini kesenian hadrah kepada generasi penerus.
Apalagi gue dulu diketusin banget sama dia.
Tapi saya pikir pasti ada hal lain lah.
They feel like they just can't make it work.
Panti Werda di masing-masing daerah.
Dia akan milih channel mana yang paling dia senengin.
Yang kemudian berubah nama menjadi Buvana Village Regency.
Kali aja yang bisa sampai masuk di dalam dapet layup.
Jadi kita optimis bahwa ini IKN akan terus berjalan.
Kedelai busuk jadi harganya murah gitu biasanya. Kendalanya pada hujan.
Healing di Kota Gresik, Jawa Timur.
Kita ke Cikampek terlebih dahulu, Dika, bagaimana dengan pantauan Anda pagi hari ini setelah sebelumnya terjadi banyak kemacetan terutama di kilometer 62 hingga 67 dan juga di sejumlah rest area?
Tapi kalau saya pergi ke mana gitu ya Paling cuma awal aja waktu pamit. nggak ditanyain.
Saya ingin bersilaturahmi dengan para rider-rider Malaysia dan khususnya dan lebih luas lagi dengan rider-rider seluruh dunia yang akan mengikuti event Rimba Ride kali ini.

Tinggal pemerintah presiden yang harus menjalankan rekomendasi itu.
Senin sama Kamis pick up game.
Ya, kalau sebelumnya kan di offline, terus kemudian sekarang bergerak cepat ke online.
Terus akhirnya kontrol emosinya tidak mampu.
Jadi kalau kita mengatakan banyak mal tutup.
Mendapatkan tadi vaksinasi, kemudian protokol pemerintah, isolasi dan
Wah, udah menjenjangnya juga.
By the way, mungkin ada pesan-pesan nih buat teman-teman Abbas.
Icikibung di kawasan wisata Situ Gede, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Kamis. Puluhan
Atau lantunan ayat-ayat dalam Al-Quran.
Tapi memang program itu cuma berjalan 1 tahun aja.
Gugatan sengketa pemilu Presiden 2024 kandas di Mahkamah Konstitusi.
Kebetulan gitu kan kalau di sekolah itu anak basket tuh lumayan.
Tetapi banyak kendala yang dihadapi oleh perempuan dalam hal itu, seperti itu.
Pastikan seluruh bulu hingga kuku kaki bersih dari kotoran.
Dan juga bekal pengalaman yang memadai.
Orang tua kita punya gaya komunikasi yang mungkin berbeda dengan kita.
Mulyono Susilo optimistis bisnis kopi di Indonesia akan semakin mengglobal.
Awal bulan Juli ya udah mulai latihan.

Kita kan nggak punya anggaran untuk pengungsi di level nasional.
Peserta tur bisa mengikuti proses pembuatan mulai dari pemolaan motif, pewarnaan dengan sistem ikat dan celup, penggulungan benang hingga penenunan.
Uniknya itu apa ya? Ada rasanya itu gurih.
Salah satu indikasi utama ya kalau kita baca dalam kasus belakangan ini yang menimpa Kemenkeu.
Di beberapa kasus, utang tanpa kemampuan membayar bahkan sampai membuat seseorang harus gali lubang, tutup lubang.
Dan saya akan kembali lagi ya ke Pak Reza ya.
Jadi bukan hanya gaji ya, tapi beban gaji termasuk pengurusan visa, tiket pesawat terbangnya, fasilitasnya itu aduhai sekali.
Harusnya ini sih agak menyedihkan.
Saya lebih ke arah gini ya.
Sudah punya pikiran untuk itu walaupun tidak dijelaskan secara eksplisit kan.
Kultur basketnya dan prestasi basketnya.
Sangat sensitif dan lain sebagainya.
Rencana uji coba aturan ini masih dalam tahap penyusunan dan belum diberlakukan.
Jadi buat perencanaan, mau yang kecil dulu, mau yang besar, mau yang bunganya lebih kecil dulu atau yang besar mana.
Jadi sekarang desa itu mendapatkan alokasi pendapatan itu luar biasa melimpah.
Cedera lagi ya setelah PON berarti. Tengah-tengah mau ke 2020 berarti.
Meski kemudian Polri menyebutkan tiga alasan utama, kemanusiaan, kesehatan, dan juga memiliki balita begitu.
Behavior, we should really try and step back and
Masih ada lagi kasus properti semacam ini di Jabodetabek.
Nah, sementara secara operasional kita terus-menerus mencari cara untuk melakukan efisiensi di semua lini.
Sang pembuat proyek melakukan penjualan aset kripto sehingga nilai aset yang dimiliki investor.
Di sebuah pusat perbelanjaan kekinian yang sedang viral di media sosial.
Untuk mengetahui prinsip-prinsip pengelolaan.
Tapi begini Mas, kalau tadi Mas Yeswo bilang udah lewat masanya, itu udah lewat masanya, udah lewat trennya.
Toh faktanya banyak sekali orang yang tetap di.
Nanti Ibu Dwi Korita akan menjelaskan situasi terkait iklim.
Nggak punya kayak benchmarknya atau panduannya.
Yakni bacang ketan ayam dan bacang nasi ayam.
Saya sih mindsetnya cari cuan, cari duit lah di dunia YouTube.
Karena ada pekerjaan-pekerjaan tertentu yang sudah kita bisa baca dari 5 tahun yang lalu.
Bubur ayam pengkolan sudah ada sejak 1990-an.
Itu mereka juga melakukan PHK besar-besaran karena itulah cara mereka untuk tetap making profit dan kapitalisasi pasar itu menjadi lebih bagus gitu.
Mau belajar dari Cina, belajar nggak mungkin.
Kita kayak main kuda nanti begitu ganti kuda.
Kemudian dia kirim lagi gitu ya. Saya.
Dan kita bisa mendapatkan manfaat penurunan emisi gas rumah kaca.
Ya biasanya mereka seperti biasa sih makanan-makanannya seperti yang mereka makan biasa di Indonesia.
Lu kan menimba ilmu sepak bola di Belanda ya, Coach ya.
Gitu lah kira-kira. Oh.
Tau kan Johanis Winar tuh. Iya, tahu.
Bagaimana mengangkat kesadaran masyarakat.
Omsetnya pun bisa mencapai 68 juta rupiah setiap bulan.
Ya dari situ, soalnya gue.
Jadi satu persatu sudah berdatangan, sudah siap.
Pegang, nggak sekaya si MBS.
Organisasi di barat negatif.
Lalu yang pasti memastikan kecukupan BBM gitu ya.
Maksudnya temen gue banyak di stand up juga banyak gitu.
Cepuin aja sih, gue paling males sebenarnya, soalnya gue basisnya.
Gue tuh nggak nguasain, kan gue komputer ya.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Terhadap Anak merilis.
Dyatmika yang bagus SMA 1 Denpasar sama SMA. SMA 1 tuh.
Harus hati-hati sekarang karena kan kok saya lagi sekolah lagi tutup, jadinya harus latihan privat.
Takaran dan tingkat kekentalannya harus pas supaya pudak bisa terbentuk.
Mending pilih yang di luar ada Koriki.
Karena itu harus dibedah. Ya, kita tarik mundur yang baiknya itu adalah 12 bulan.
Harapan saya untuk ikut event Rimba ini adalah tentu saja untuk memberikan hasil yang terbaik ya.
Untuk yang bertanya saya menggunakan.
Anthony Davis. Iya. Oke.
Pengajar ilmu psikologi Universitas Katolik Widya Mandala.
Cocok banget untuk makan makanan berkuah yang panas seperti ini.
Jadi pas dia dateng dia bilang, "Jul, kalau kamu lari tak kasih main."
Dan inilah yang kini masih terus terbelenggu di Indonesia, khususnya di Jakarta dan sekitarnya akibat polusi udara.
Harus semuanya kita cek mana yang bisa direstruktur.
Possible, maybe. Yeah, like this media app. Who knows?
Yang kita pakai dari Basarnas.
Pemutaran film layar tancap berkeliling desa se-Banyumas Raya.
Beda aja, gue udah berusaha nguatin segala macem.
Nah, ini tentu ada masalah efisiensi dan produktivitas ya yang harus kita jaga.
Pendidikan juga termasuk di dalamnya gitu.
Dengan Red Bull, dengan timnasnya, ya biasa aja.
Jadi di setiap menu kudapan.
Sebelumnya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan COVID-19 akan bertahan lama.
Ini nggak mungkin ada cincin itu kalau nggak ada pemain-pemain.
Atau ke Al Nassr.

Kami cuma akan memberikan kenang-kenangan dari sirkuit Mandalika atas diciptakannya juara dunia.
Arigi ya saya, teman-temannya juga bagus gitu.
Apa yang ingin Anda sampaikan kepada pemirsa kita yang sedang menonton perdebatan ketiga hari ini?
Inisiatif Orangutan Haven berawal dari kolaborasi antara Yayasan Ekosistem Lestari, Terima kasih banyak Pak Edi. Oke.
Oke, baik, itu skema pengaturan alokasi budget keuangan yang bisa diterapkan di awal bulan ya.
Terus saya, mau nggak mau kan. Pertama tuh sebenarnya, pertama basket tuh bukan karena si Reza ke Amerika sebenarnya.
Jadi ini kesempatan bagi masyarakat untuk melihat secara langsung.
Juga menjadi pendidik bagi anak-anak kita.
Pemicunya kurang lebih karena
Kenzo. Nah, ini si Kenzo baru banget sembuh.
Proses ini bukan untuk meningkatkan tampilan warna film tersebut.
Dengan Kabupaten Ajibarang.
Lalu bagaimana menganalisa keterwakilan perempuan di dunia politik secara kuantitas dan juga kualitas?
Meski dengan sangkaan pasal pembunuhan berencana.
Belum ada kabar lagi, belum ada kabar lagi.
All around players, right? So in one game, ITB was playing in the final and we won the
Cuman memang rata-rata nilainya tinggi. Paling tinggi.
Jangan-jangan udah 12.000 juga yang di blok sama Mudryk.
Karena itu mungkin bisa jadi sudah disampaikan di tahun yang lalu ya.
Nah, tanah bengkok desa itu sebelum adanya Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang desa.
Taman Perlindungan Satwa Orang Utan Haven ini berlokasi di Desa Bintang Meriah, Kecamatan Pancur Batu, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Direalisasikan di dalam internal BURT, Mas?
Keterlambatan misalnya karena orang itu tidak tahu.
Saat ini artinya sudah sejam lebih begitu.
Dalil-dalil dugaan kecurangan pemilu yang diajukan pasangan calon presiden Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
In their brain and their body. And they do this to adapt to the chaos and the constant danger.
And I was in Semarang for one
Selain itu ada sembako berupa telur, minyak, dan gula.
Nah, memang selama 4 jam ini berhasil mendistribusikan gitu.
Tapi kalau dari IBL sama tim tim sendiri.
Indonesia sebagai negara besar haruslah tetap mampu menjaga sebuah episode perjalanan kehidupan kebangsaan kita.
Dengan rekayasa-rekayasa lalu lintas yang sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Alhamdulillah kalau untuk Desa Pojok ini sangat semangat sekali.
Kan si Yuda jago tapi maruk ya. Tapi jago, tapi udah gimana? Kan pusing kali ya.
Better, right? And.
Jadi nggak ada salahnya sama sekali apa yang dilakukan oleh.
Kegiatan hari itu seperti apa.
Kemudian di Amerika itu ada 18 gitu.
Dan ya, mudah-mudahan.
LP Tranasa namanya DPC lah, Dewan Pimpinan Cabang gitu.
Atau ya kenaikan panas ini sendiri belum jadi secara resmi dianggap sebagai bencana. Iya.
Padahal yang gratis banyak sekali.
Taman sekitar apartemen seperti itu kan.
Dan nanti kita juga akan ada sholat Idul Fitri bersama.
Sebenarnya ada lima langkah yang mungkin bisa dilakukan plus satu ya, plus nanti ada alternatifnya.
Kita cuma ngasih 3 statement, Kak.
Aksi mereka bukan tanpa bahaya. Bahkan, keberadaan para penyapu uang ini kerap berimbas kemacetan.
Harus menjaga marwahnya, harus menjaga konsistensinya.
Sebetulnya sudah pulih, tapi untuk memastikan dia tidak akan sakit lagi.
Karena kita menerapkan sistem bubble.
Kebetulan prestasinya pelan-pelan menanjak kan.
Dan juga fokus bagaimana pengungsi kami tetap ada makanan yang dimakan.
Untuk perlu berhati-hati di dalam bagaimana kita punya tanggung jawab juga sebagai apa yang memiliki keadaban dan budaya keindonesiaan. Gitu.
Bahwa pada hari ini sejumlah rekayasa arus lalu lintas sudah akan dimulai.
Flu tomat pertama kali diidentifikasi di India pada 6 Mei lalu.
Itu justru banyak di level-level menengah.
Dengan mengikuti tur ini, kita bisa menemukan lokasi bersejarah dari empat perkampungan tematik, yakni kolonial, pecinan, Melayu, dan Arab.
Terciptalah urban heat, ibaratnya kayak heat wave, tapi skalanya kota.
Mungkin digambarkan pada debat perdana kemarin cukup ofensif dan juga cukup memberikan bagaimana aspirasi dari masyarakat ini akan disampaikan dalam debat ketiga nanti begitu.
Beliau memastikan bahwa Indonesia berperan aktif.
Ini adalah cuplikan salah satu film peserta kompetisi Festival Film Purbalingga 2000.
Ia tidak perlu berbuat banyak, namun nantinya akan cukup banyak partai.
Dengan penjualan tiket sebanyak 180 ribu tiket.
Tapi kalau kayak si Luka Doncic, kenapa dia bisa di umur sekarang tapi naik ke NBA, dan di NBA juga dia diperhitungkan malah jadi beberapa nominasi.
Bisa tidak kita mengukur gitu?
Waktu itu kita lu sempet nanya deh.
Di mana perubahan hormon juga dipengaruhi.
Tetapi tidak bisa diserap dengan baik.
Nah, potensinya memang semakin besar frekuensi kejadiannya di masa depan. Tahun
Mungkin. Bener. Mungkin itu dulu yang paling mesti ditahu, dituin gitu loh.
Kita anak-anak muda punya karya yang kami pikir penting untuk bisa jadi tontonan masyarakat.
Hal ini diharapkan bisa menstimulasi masyarakat dan juga instansi.
Dengan adanya skema ini sebenarnya penerbangan nasional ini akan menjadi lebih bergairah ya.
Atau katakanlah soal tunjangan kinerja kalau dalam konteks pegawai publik kita.
Kalau menurut lu coach, bagaimana timnas yang notabene junior manggil pemain diaspora untuk nanti nih Piala Dunia?
Ya mereka pakai Lazada.
Norma Bowles adalah staf proyek intervensi dini di Community Migrant Resource Centre atau CMRC di Parramatta di daerah Greater Sydney.
Level kesehatan kita bisa meningkat.
Kampung ini dijuluki Kampung Tempe karena 35 warganya menjadi pembuat tempe.
Mbak Ayu dan Mbak Allegra tadi disampaikan soal kesetaraan gender.
Buming Raka. Ini di kawasan Mega Kuningan untuk menuju ke venue debat Capres di Istora Senayan.
Dalam hal ini Pak Presiden mungkin mengingatkan kita semua.
Tapi di Indonesia ini yang tech company yang go public masih sedikit sekali.
Apakah hal ini seperti sudah lazim ya Mas, sudah rahasia umum?
Dan saat itulah masyarakat mendukung support banget terhadap karya-karya lokal.
Tetapi ini semua bisa juga dikaitkan beliau dengan kepemimpinan yang konsisten.
Dari segelintir haters itu.
Mas Nugroho dari Cakung mau ke Boyolali, tadi perjalanan lancar Mas, macet nggak?
Tapi kalau kamu bisa shooting sama bisa dribble attack the rim, jadinya susah.
Ini tentu akan menjadi sesuatu hal yang akan dibahas di dalam.
Tapi kok pas nonton itu lebih kayak Amerika cara mainnya.

Isinya iga sapi dengan kuah kaya kaldu dan sensasi pedas kuah cabai rawit hijau.
Baru benar-benar mencabut semua aturan pembatasan perjalanan.
Terus abis apa pas dapet Merpati dapet pelatih baru yang Kak Teguh.
Jadi selama emang orang ini bisa nyemplung di dalam Discordnya, maka mereka punya hak untuk memberi lebih awal.
Kemudian Google juga cuma satu.
Jadi menjadi Ngabehi Purbalingga.
Pada saat itu tertutup Rakernasnya. Kemudian kalau untuk yang hari ini Megawati Soekarno Putri jelang pemilu 2024 memilih Hari Kartini.
Tema yang lebih dalam gitu ataupun isu yang lebih dalam.
Atau seberapa parahnya gitu kan.
Sehingga tidak terpengaruh oleh perkembangan demografi.
Pada umur 4,5 tahun, ia sudah duduk di bangku sekolah dasar.
Emang dia dari dulu udah potensial sih, kelihatan sendiri lah kalau sekarang dari basket lah. Kalau kita ngelihat anak-anak yang dribblenya udah rada bagus, oh ini potensial gitu.
Nah, lu sempet ini gak sih, Dan? Maksudnya.
Dalam mendukung orang tua dan guru di sekolah-sekolah di seluruh Australia.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kemudian isu pengungsi Rohingya yang ditolak begitu ya.
Non kanker yang tumbuh di bagian payudara.
Serta pembuangan emisi dari transportasi dan juga aktivitas industri di Jabodetabek.
Dua partai sisanya yaitu Partai Keadilan Sejahtera.
Apakah mereka kesadaran akan adanya peraturan yang bertabrakan itu?
Jadi ini rame terlepas dari tadi ya.
Para pekerja di sana akan mengajarkan kita.
Kemudian ke cara kita bekerja, produktivitas berkurang.
6'6 gitu. Sekitar 190, oh aduh.
Bapak, untuk kali ini saya akan mohon Bapak untuk menjelaskan.
Yang sejatinya awalnya diharapkan ada di oposisi.
Yaitu yang pertama berkaitan dengan kota pintar atau smart city.
Para pengunjung pun setuju dengan saya.
Salah satunya Ibu Nyai Ageng Pinatih yang menjadi ibu angkat atau ibu asuh Mbah Sunan Giri.
Berarti selama pertandingan gitu kan pasti ada rasa sakit sakit gitu kan?
Inspektorat itu. Nah, baru setelah itu.
Iya, peluang berjualan minuman kesehatan seperti jamu ini nyatanya kini bisa menjadi bisnis yang menguntungkan.
Kelapanya itu rasanya mantap.
Film pahlawan super perempuan pertama.
Saya pasti timnas terus setiap tahun gitu kan.
Selama ini, selama hasil studi saya,
Mungkin dalam 10 sampai 15 menit.
Jadi apa sebenarnya selain MOU ini, Pak?
Nah, ini yang Arsenal menuju ke sana.
Nah, namun memang penegakannya saya rasa masih perlu ditingkatkan lebih lagi oleh pihak pemerintah.
Saya akan hadir di event Rimba Raid kali ini untuk melihat langsung tentang jalannya pertandingan dan bisa nggak event ini kita buat di Indonesia.
Jadi saya pesanannya udah datang 10 menit lalu, tapi belum bisa berhasil saya makan karena memang masih sangat panas.
Terus ya di keluarganya ibuku, ibuku badminton, main badminton, terus lari.
Dan mempertahankan panasnya lebih lama.
Saya juga bersyukur bahwa mayoritas karyawan Garuda itu.
Murni mental dari kecil mereka merasa hebat karena.
Karena sekarang istilahnya namanya banyak quitting.
bagaimana mereka berpikir bagaimana mereka merasa dan bagaimana mereka berhubungan dengan orang lain dalam hubungan
Itu tahunya ada ayam dan ada telur.
Termasuk tadi kata tolol dan lain sebagainya itu ada di dalam teks.
Jalan-jalan mengelilingi Meikarta Central Park di Cikarang, bisa loh pilih naik beragam kendaraan.
Buat balik kondisi ke awal performa awalnya tuh susah.
Lebih besar dengan mengorbankan orang tua dan staf pengasuh anak.
Ini sudah menimbulkan aroma yang.
Karena sasaran dari program PMP lokal ini
Virus flu tomat menular lewat kontak dengan orang yang terinfeksi.
Kita ketahui bahwa sekarang siapa pemilik startup?
Jadi memang scoutingnya untuk U17 ini karena nggak ada liga kelompok.
Boy ya. Pasti ya. Yoi. Ya, terima
Ini bisa dapat memberikan keterangan.
Cuman ya itu bukan dalam konteks kita bisa buka bersama.
Satu, ada alasan karena konflik kepentingan.
Jumlah kendaraan itu yang roda 2 itu 116 unit.
Menurut Dr. Dave Pasaliv, dosen senior dan fisiolog klinis di Fakultas Kedokteran dan Fisiologi dari ANU.
Kita lihat masalahnya dulu, baru kita tidak mengulangi masalah itu.
Yang tergabung dalam komunitas konsumen peduli Meikarta.
Jadi kayak ada hal-hal yang sifatnya untuk membantu kita beradaptasi lah ya.
Tanpa kita sadar, kalau kita sudah ketemu masalah ini, kita nanti akan tahu kita harus gimana.
Bahkan ada tiga nama yang memiliki elektabilitas tertinggi di beberapa lembaga.
Nanti pada tahapannya harus lebih sehat atau dia mati.
Dibilangnya kenapa? Kenapa dia? Karena
Lalu siapa yang mengingatkan pemerintah?
Menjaga kesejahteraan mental dan emosional mereka sendiri.
Si Jan mungkin dengan mental yang udah pernah terlatih di 2012.
Saya akan ajak Anda bergabung dengan rekan saya.
Pilihannya Malaysia dan Brunei ya sebetulnya ya.
Aroma kaldu ayam nih yang dimasak di atas klepot seperti ini menciptakan aroma yang sangat kaya.
Makanya gue sering dapat pertanyaan dari member gue.
Dan dia dekat sekali gitu.
Dan kendaraan yang digunakan dalam kondisi prima.
Kalau jalan ya udah dia tinggal dilepas aja.
Itu terus minum minuman bersoda.
Cobain ya. Wah, sensasi pedasnya memang tak main-main.
Kita udah ngobrol banyak.
Dan jauh di atas rata-rata daya beli dari konsumen untuk mobil listrik.
Inilah keseruan Kaulinan Budak Baheula atau permainan anak tradisional yang digelar oleh komunitas.
Dan para pengurus di Panti Werda itu adalah orang-orang yang sudah terlatih.
Dan menurut cerita, Sentani sendiri artinya di sini kami tinggal dengan damai.
Namun bukan tidak mungkin seluruh karya seni yang dibeli di NFT tersebut dapat digunakan secara langsung dalam sebuah konsep kehidupan virtual yang disebutkan sebagai metaverse.
Kemudian beliau mengatakan beliau adalah wakil ketua dari network kota-kota sedunia.
Dagingnya itu habis total berapa kilo?
Dan itu memang sudah diatur di dalam undang-undang.
Saya udah kerja tuh dari lama gitu untuk mempersiapkan Pelita Jaya ya.
Misalnya kita awali dulu dari Amerika Serikat.
Tanggapannya sangat positif sekali ya Pak ya.
Saya juga memang waktu itu udah berkarir di.
Nah, kalau di gambar itu umumnya jadi ada di gambar itu ada stain.
Maka akan ada sanksi administratif meliputi pembukaan usaha atau penutupan usaha.
Kamis 17 Juni, suasana di Mapolres Takalar, Sulawesi Selatan begitu ceria setelah seorang nenek peserta vaksinasi mendapat hadiah ponsel dari pihak kepolisian.
Misalkan terjadi kenaikan suhu nih 5 sampai 6 derajat lah di satu daerah gitu kan.
Pun memang tetap akan menyebabkan yang namanya tingkat persaingan.
Itu udah bosen, udah bosen pasti. Udah biasa.
Apakah dia menjawab atau tidak menjawab.
Namun, jika makanan berlemak
Atau elit elit partai politik itu kan perempuan sangat minim gitu.
Ada foto jurnalis CNN Indonesia Muhammad Wahyudi menunjukkan kepada Anda kondisi terkini.
Dewi menambahkan, manfaat klepot untuk makanan di antaranya dapat mendistribusikan panas secara merata.
Justru yang akan mendekat kepada Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan adalah Koalisi Indonesia Bersatu dan juga koalisi dari Gerindra dan juga PKB.
Seorang Adi Pratama tuh sebenarnya mimpi awalnya.
Nah, apakah 151 orang ini nanti bagian dari yang belum teridentifikasi, nanti kami akan dalami lebih lanjut, begitu ya.
Dikeluarkan juga dia memberikan kelembapan.
Anggota DPR itu juga nggak tahu juga kan.
Hari Jumat sini.
Di mana saja itu ada aset desa yang berupa bengkok itu?

Jadi kan sangat tidak tepat juga kalau berulang.
Iya, ada sejumlah poin-poin penting dan menarik yang bisa dibilang ini satu langkah PDI Perjuangan juga.
Nicke menegaskan Pertamina menjamin semua biaya pengobatan korban.
Lalu perempuan dan isu perdamaian.
Ada salam katanya, salam buat TK gitu ya.
Tapi benar kemudian memang.
Banget, masih jauh banget. Iya. Tapi ya.
And to champions. Jadi banyak ceritanya.
Berbeda dari Wartoyo, sejumlah petani di Desa Pojok, Kabupaten Grobogan berinovasi dengan sistem tanam tumpang sari.
Ini posisinya sebetulnya cukup dekat dari restoran di daerah Senayan menuju ke Istora.
Di antara ketiga tokoh ini, tiga capres ini.
PP-nya mestinya yang harus sejalan dengan undang-undang.
Gue WhatsApp sama dia, ngeri bro jadwalnya. Kayak gadok kalau hari Jumat ada cuti bersama. Wah. Udah.
Berdiskusi dengan kami di CNN Indonesia.
Nah, ini salah satu yang menjadi hambatan ya buat orang untuk membeli.
Tapi yang bisa sampai masuk divisi nasional.
Karena bagaimanapun menjadi oposisi itu.
Memasukkan kedelai dalam daftar komoditas strategis.
Jadi ini akan mencapai keseimbangan.
Membeli perabotan dan kemewahan lebih daripada yang sebenarnya.
Mereka rata-rata sekitar
yakni kesehatan global, transisi energi berkelanjutan, dan juga transformasi digital.
Tetapi hanya PDIP yang masih bermain sendiri.
Dengan adanya insentif, keuntungan yang berarti penyedia layanan.
Like Hatek, but when they see me, they're like,
Dengan biaya sewa 16 juta rupiah per tahun.
Mereka memerlukan impresi bahwa mereka mempunyai kantor yang mewah, yang mahal.
Dan hari ini kami juga mulai menjajaki kembali karena setelah pandemik tentu saja aktivitas ini hampir surut.
Tapi dia tidak sampai lama, 2 atau 3 hari, hanya naik aja sebentar gitu.
Ya, kalau dari sisi konsumen tentunya itu adalah harga ya.
Gak terlalu fokus sih coach dulu tuh dilatih sama coach tri.
Fungsi inspektorat tidak bisa mengcover seluruhnya.
Bahkan, 65% masyarakat yang puas dengan kinerja Presiden Joko Widodo pun tidak setuju.
Moda angkutannya pun sudah tersedia dengan banyak.
Tempe bacem Yogyakarta, tahu kuning Kediri, tempe mendoan Madiun, dan tahu tek Surabaya adalah sebagian di antaranya.
Orang Jakarta mengenalnya sebagai kue pancong.
Ya, kalau seandainya kita lihat dari prosedur pengadaan yang terjadi,
Kalau saya benar-benar support apa yang jadi ininya dia.
Karena di dalam bandara ini kan tidak hanya bicara soal tersedia landasan dan terminal.
Nikita itu salah satu apa ya?
Ini memang kami sudah melihat bagaimana perwakilan dari tiga pasangan calon sudah hadir meramaikan Istora Senayan.
Nanti sampai keturunannya tahun 1831 itu semuanya Ngabehi.
Ya itu karena adaptasi kita belum sempurna.
Tentu kalau kita sakit ya kita punya tanggung jawab pribadi untuk melakukan pengobatan.
Setelah yang kelima adalah perusahaan perintis dan juga inovasi.
Tanya terhenti saat cucu minta rujukan.
Contohnya yang pertama adalah di bidang pijat refleksi.
Kita lewat Orde Baru dan ada di era reformasi itu pun belum tercapai gitu.
Sehingga kalau misalkan memang ada yang dihadapkan pada sidang etik dan kemudian ketetapan-ketetapan yang diputuskan, ya kita tentu harus menghormatinya.
Harusnya itu masih mungkin 5 tahun ke depan atau 3 tahun ke depan.
Banyak sekali gelar yang kita dapatkan di sana kan.
Seorang psikoterapis dan saat ini menjadi.
Makasih banyak nih kita dapat pengetahuan baru juga. Terus.
Mau bersaing dengan negara-negara yang semakin maju kan.
Atau kalau pernah terjadi ya long time ago, gue nggak tahu.
Khususnya kaum muda Jakarta. Gatotri Hardianto, Andra Anhar,
Dan social connectivity yang jaga dengan baik.
Saya secara kontinus selalu bertemu dengan perwakilan karyawan.
Bekerja di satu organisasi.
Tapi coach Abu tuh sempet baca juga ya.
Yang dirugikan dengan adanya PP pelaksanaan ini gitu.
Buatlah perpres, selesaikan problematika ini secara out of the box.
Kalau kita bandingkan dengan tahun lalu, angkanya bagaimana, Mbak?
Sementara itu, polisi mengatakan sudah mengamankan tiga remaja di bawah umur tersebut.
Itu juga kami cek juga dengan tim pengukuran.
Kalau di Europe mainnya lebih fisik.
Zahrotul Ulya, seorang konselor keluarga sekaligus direktur Perkumpulan Keluarga Berencana Indonesia.
Kayaknya punya tapi fake account.
Pada saat sama kita juga ngeri-ngeri sedap kan.
Nah ini berarti buat.
Kemudian masukkan isian seblak ke dalam kuah mendidih dan tambahkan penyedap rasa.
Untuk bisa mempromosikan produk-produk UMKM di Kota Bandung.
Berdasarkan tingkat keparahan infeksi agar dapat mengidentifikasi pasien yang sakit parah dengan lebih baik.
Setiap harinya 50 peserta pertama akan diundi untuk memperebutkan satu unit ponsel.
Tampaknya didesain sejak awal seperti macan yang tidak punya gigi ya.
Salah satu kopi master Indonesia yang sudah 30 tahun mendedikasikan hidupnya di dunia kopi.
Nah, ketika kita mengharapkan buah,
Saya ini lahir dari ya kalau istilah anak kolong ya, anak tentara. Saya itu kan bapak
Kita kenapa sih ngerela bayar pelatih luar mahal-mahal?
Dengan penghasilan tetap yang namanya kimbap itu.
Dari beberapa poin yang tadi Anda katakan.
Push, kenapa sih pengungsi Rohingya ini meninggalkan tanah air mereka kan?
Itu bisa kita jerat gitu secara pidana.
Kasus kekayaan tak wajar dan juga gaya hidup hedonisme mantan pegawai Ditjen Pajak Rafael Alun Trisambodo dan ex pejabat Ditjen Bea Cukai Eko Darmanto.
Tahu tek atau tahu petis adalah makanan khas kota Surabaya.
Cuman cara mainnya jauh beda.
Kota Gresik. Kawasan ini dikonsep menjadi lokasi wisata berlabel Bandar Grisek yang
Direkomendasi ikut Porjar, Porseni Bali.
Kan. Jadi kita hanya itu aja.

Bahasanya nggak tahu apa tuh legendnya legend tuh.
Ini ada tambahan dari gue, Chan.
Ya, Sultan, Rizky, terus. Oh, oke.
Hak-haknya sebagai masyarakat desa.
Harusnya kan sebagai pemain mah nggak usah musingin.
Kalau masih masuk budget dan menggunakan pihak ketiga itu, asalkan itu resmi ya.
Ada satu riset yang menghitung kalau dampaknya agak beda nih.
Mungkin orang mengumpulkan sertifikat.
Lalu, apa yang membuat harga kedelai di Indonesia tinggi?
Apa yang mata kuliah yang dipilih.
Ternyata bukan cuma di Amerika bisa dapet kesempatan main profesional.
Hingga kerap mabuk-mabukan, memalak, berkelahi, dan mengkonsumsi narkoba.
Nah, ini idealnya di setiap kabupaten harus ada namanya LP Tranasa.
Perlu waktu yang nggak sebentar.
Tentang percepatan program kendaraan listrik berbasis baterai.
Karena tim yang dari benar-benar dari bawah gitu.
Selain diberi pembinaan, ketiga remaja ini pun sudah membuat surat pernyataan.
Ya udahlah main lah, sama-sama main lah.
Ini Chan, tadi gue ngobrol di live, gue kaget juga. Dia sama Gian Zola. Kemarin gue baru.
Dan mudah-mudahan tahun depan sebagaimana ditargetkan ini bisa berkegiatan di sana.
Para anggota komunitas dituntut 56 miliar rupiah.

Vildan Guntara, Yesaya Saudale, Muhammad Arigi, dan Yuda Saputra adalah top 4 college.
Pernak-pernik ornamen Ramadan yang dapat ditemui sebenarnya bisa dibilang tidak ada.
Apalagi dulu Daniel Wenas sama Pras rambutnya masih FC ya.
Enak buat saya tapi susah buat musuhnya.
Bahwa unit ataupun produk properti yang dijual ini memang layak untuk dijual kepada publik.
Jadi buat saya sih ya ini satu apa ya, satu kurangan ya.
Cuma semua kan kita harus hitung segala macam kan ya. Memang ada hitung-hitungannya.
Berarti mana ininya punya tugas nempelengin barudaknya?
Menurutnya, yang terpenting adalah jaminan harga. Berjejaring dengan produsen tahu tempe.
Dan lagi-lagi seperti yang kita sampaikan di editorial view sebelumnya.
Menorehkan prestasi yang membanggakan.
Kita mau bukan hanya sekedar menang, tapi kita mau mendominasi.
Tumis bumbu halus bawang putih, kencur, dan cabai.
Pada saat ini untuk meminta keterangan.
Tapi bisa dilaksanakan secara konkret demi kesejahteraan kedua masyarakat.
Gue dari tahun kemarin.
Tapi di Indonesia walaupun belum masuk kategori heat wave,
Nah, kami tadi sudah koordinasi dengan Bupati.
Seorang Anies Baswedan ini kan dianggap dalam tanda kutip sebagai anak Amerika.
Gue ngerasanya sih ya kayak privilege lah karena gue punya tinggi badan gitu.
Tergantung dari level kreditnya nih.
Sini aku pulang habis lebaran itu cek minum.
Punya panduan nantinya next ke depannya dari cash flow yang tadi berantakan.
Tahun Kak Adi masuk Hang Tuah nih.
Mempermudah bagi kami yang menggunakan paspor, jadi tidak perlu repot-repot lagi.
Di tangan kreatifnya ini, ia menggabungkan kode batang dengan seni.
Jadi bisa recovery lebih baik ya coach ya.
Di saat musim kemarau, langit Pulau Dewata biasanya penuh dengan layang-layang aneka bentuk dan warna.
Kita bisa banget nih kita ngecek di payudara kita.
Kalau dari mindset misalnya kita mau cari dalam tanda kutip nih cepat untung ya.
Atau paling tidak 35% biasanya kalau di bank 35% itu masih bisa.
Newsroom masih membahas mengenai representasi.
Nah, ini memang sikap beliau yang memang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Siltap untuk penghasilan tetap.
Lompat rintang atau show jumping,
ya kami optimis ya sebenarnya tidak akan terjadi dalam beberapa tahun
Secara publik kepada para orang tua dengan fokus pada penyedia layanan.
Periode 31 Maret sampai 21 April sebanyak 1,6 juta tiket.
18.000 itu sesuai dengan petunjuk dari Kemenkes juga.
Sampai rentang usia antar anak.
Sudah puas bermain, saatnya mengisi perut.
Banyak variasi, di antaranya drama,
Akhirnya impact paling besar yang kita rasakan itu adalah tadi, kenaikan frekuensi cuaca ekstrim.
Indonesia berapa tahun terakhir juga kan sempat ada.
Ada yang unik di sini. Saya menjumpai penjual kopi layaknya barista di kedai kopi, tapi dijajakan keliling menggunakan motor trail.
Kan kita ini masih harus mencari keyakinan.
Gue juga suka sih.
Pindah, katanya dia janji 2021 akhir atau 2022 awal selesai.
Prabowo mengenakan baju berwarna putih.
Dalam sebuah pernyataan, Ketua ACCC, Gina Cass Gottlieb mengatakan.
Untuk pelapor yang belum kita dengar.
Masyarakat desa yang lebih tepatnya.
Ini terkait dengan faktor ekonomi.
Dari jiwa itu saya tuh ininya dari keluarga saya.
Jadi kalau misalnya sakit, lagi nggak enak badan tuh lebih suka yang herbal-herbal kayak gini.
Tadi kita udah ngobrol-ngobrol banyak sama Coach Ito lah tentang karir pemainnya ya.
Ini abis PON lu gak lama juga lu ke Jogja juga ketemu Yuda.
Ada juga sih saudara yang jadi kepala desa di sana.
Ternyata di bagian atas ada udara lagi, tekanan lebih tinggi. Oke. Dan dia nggak ke mana-mana. Jadi
Kita mau mengacu pada penurunan ekonomi atau pada penyerapan tenaga kerja.
Nah, itu yang memang mungkin harus kita coba tingkatkan lagi.
Keberadaan listrik tenaga kincir angin ini sangat membantu kegiatan warga, baik kegiatan ekonomi maupun kehidupan sehari-hari.
Jadi ini adalah tanggal 5 April.
Dan berjanji akan melanjutkan semua program pemerintahnya Pak Jokowi.
Ya, jualannya di pinggir jalan menggunakan gerobak dan tanpa palang nama.
Internasionalnya sendiri gitu, Bu.
Dan ini dia penggunaan masker.
Kita tidak merasa haus sama sekali.
Berada di lereng Gunung Merapi dengan ketinggian 1.770 meter di atas permukaan laut, New Selo menyajikan keindahan alam dan udara yang sejuk.
Penjualan tiket mudik tahun 2023 sudah dibuka oleh PT Kereta Api Indonesia pada 26 Februari lalu.
Karena sempat diterapkan sistem kontraflow satu lajur dari kilometer 36 sampai KM 47.
Namun hal ini adalah hal yang lumrah di Surabaya.
Bagi yang pindah domisili, membutuhkan surat keterangan domisili baru dari RT, RW, dan kelurahan.
Jadi di luar itu ada pemain yang mau nyuri masuk rasanya agak sulit.
Yang rawan terjadi penumpukan kendaraan bukan hanya di arus mudik tapi juga di arus balik nanti.
Dan saya berkonsultasi dengan calon istri saya.
Karena kalau kemarin-kemarin, di tahun-tahun kemarin.
Apakah kemungkinan memang ada kasus TTPU di sini?
Nah, tapi kalau kita balik ke zaman dulu, coach itu tuh sebenarnya lahir dari keluarga yang seperti apa sih, coach?
Tapi nyangkutin ngomongin Yuda, ini pertanyaan selanjutnya emang menuju ke Yuda ya.
Kalau memang kita sudah evaluasi.
Pelatih lokal tuh lebih ngerti.
Maka penyidik harus melakukan cross examination terhadap surat keterangan yang tidak sehat tadi.
Kini setiap jelang puasa dan Lebaran, permintaannya pun melonjak drastis untuk camilan.
Jatuh bangun ia alami sendiri hingga akhirnya menemukan celah peluang.
Oke, ini menarik karena satu kampung berapa banyak yang jadi YouTuber anak buahnya?
Dua biker akan mewakili Rimba Ray Team Indonesia, yakni Rial Hamzah dan Adet Riono.
Emang bener Firdan gitu katanya.
Mengeluarkan sekitar 16% anggarannya untuk penitipan anak.
Bocorin dapur tuh nggak bisa ditoleransi itu, Prof.
Yang kami maksud sinema gerilya adalah layar tancap.
Selain dari eselon 1, 2, ternyata banyak juga pelaku di eselon 3.
Terus kan luas juga kan ternyata.
Jadi dia terima dulu mereka secara terhormat.
Ya, ketua majelisnya siapa?
Menurut gue ya kita tuh selama jadi pemain basket ya sama aja.
Dan di mana yang 25 orang ini sudah pulang ke rumah.
Kepemerintahan gitu enaknya gimana.
Kalau dilakukan berarti itu pelanggaran ringan atau sedang atau? Wah, kamu.
Dan seiring waktu, kandungan bahan kimia dalam pita akan berubah.
Jadi konsumen yang datang ke sini banyak yang memilih lampion sebagai oleh-oleh Sukabumi.
Makanan khas Jawa Barat dengan rasa pedas dan aroma kencur yang khas.
And I think when I was about 10 years old, maybe 11, 11 ya, terus. Hah?
Sandra kemudian menjuarai beberapa lomba menghias pohon Natal dengan mewarnai telur.
Nggak gitu mungkin dulu gak bakalan jadi.
Tapi yang paling penting, ini nih, dikompres dengan air hangat. Lalu di bagian sininya ya.
Tetapi saat ini daya dukungnya tidak memadai.
Kita akan bermain di full service carrier.
Saya punya teman banyak di Amerika. Coba
Jadi kalau latihan juga main juga.
Tidak ada yang bergelar Tumenggung.
Sebentar kita lihat situasi terkini dari Istora Senayan, paslon nomor urut 2.
Kalau di Eropa dari kecil, dari pas kamu masuk umur 12 tahun.
Atau dalam bahasa Sunda itu lebih likat atau agak sedikit lengket gitu.
Iya, jadi abis Gemaria.
Soalnya kita udah lama banget, eh bukan udah lama banget.
Wah, sepercaya itu gitu si Ko Ricky tuh.
Terutama sekali di Sabang, kemudian di Idi Cut, Idi Raya.
Padahal bukan tumenggung, mereka hanya ngabei saja.
Dan mayoritas perempuannya itu kadang-kadang mereka cita-citanya mau jadi apa sih ya?
Itu memang praktis juga tidak ada trayek-trayek itu ya.
Mengecilnya ukuran tahu dan tempe ini dikarenakan produsen tahu dan tempe tidak bisa menaikkan harga produknya.
Dan dari kantornya atau apa pun.
Ia meminta kepada awak media untuk membiarkan proses demokrasi ini berjalan dan masyarakat yang menentukan.
Melainkan untuk mengembalikan warna film sesuai dengan warna aslinya.
Ya dari Manado gitu kan.
Tapi yang kemudian menjadi pertanyaan adalah bagaimana Anda bisa memastikan representatif.
Itu berarti sambil minum obat atau apakah terapi atau gimana tuh, coach?
Akibat tidak adanya perlindungan terhadap pekerja rumah tangga.
Setuju atau nggak setuju statement pertama?
Harus dengan persetujuan kedua belah pihak.
Ziyech nggak berhasil, nggak gagal juga.
Dhani seorang anak dari Ujung Berung yang mainnya bagus, badannya bagus gitu kan.
Berjalan beriringan dengan kuda.
Kalau kamu dapat temen yang bagus-bagus kayak
Jadikanlah smartphone yang Anda genggam itu sebagai tambang emas.
Sudah cuci, lalu kemudian mereka bisa menggunakannya untuk dinikmati secara langsung.
Jadi kira-kira bagaimana ya sebaiknya begitu?
DTKJ mengusulkan tarif Transjakarta naik di jam-jam sibuk.
Di Distrik 1 dengan iming-iming unitnya akan selesai.
Baik, Mbak Faiza, menarik tentang Tol Japek 2, ini kapan kira-kira akan dibuka dan nantinya ini bisa mengarah ke mana saja?
Mahkamah Agung Amerika, Mahkamah Agung Jerman.
Mungkin kalau kita tanyakan kepada capres 1, 2, dan 3, mereka mungkin tidak menyebutnya bonding, tapi referensi.
Jadi bisa dibayangkan betapa masyarakat Muslim di sini sangat
Sampai-sampai tadi di question box itu nanya.
Kalau udah tua saya nggak mau ngerepotin keluarganya.
Penyebabnya sendiri, jadi kalau kita ngomong heat wave itu kan sebuah massa udara yang panas nih di daerah misalkan.
Di luar tadi ada biaya lain-lain yang Anda sebutkan tadi.
Roni Gunawan pun itu masih pemain berbakat waktu kita ambil waktu itu.
Nasi dengan dua macam lauk dihargai Rp15.000 saja.
Tapi tenis, kebanyakan tuh di keluarga saya semua tuh main tenis.
Selamat pagi, terima kasih sudah mengajak.
Bahkan bisa mencapai 15 hingga 20%.
Nah, dari situ biasanya orang belinya kan dengan harga yang lebih murah dibandingkan dengan public sale.
Emang sih juara pasti karena tim, karena
Kendala utama yang dihadapi petani untuk tanaman kedelai itu ketika curah hujannya tinggi.
Oke, Pak Todung, ini kan untuk tadi disebutkan oleh Bapak.
Ini yang punya negara loh.
Ini tanggal ini mainnya lawan tim ini.
Misalkan kayak kapten untuk penyemangat gitu kan, motivasi.
Kalau nggak dari pihak-pihak tertentu yang mengurus ya.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Sukabumi, Jawa Barat.
Dan itu kan nanti pastinya yang untung adalah ya Indonesia.
Karena dia kaku kalau nggak dikompres.
Berukuran 37 meter persegi.
Penjualan tiket terus meningkat dan diprediksi mencapai puncaknya pada 4 hari sebelum Idul Fitri.
Nggak cuma dijajakan di pedagang kaki lima, nasi kucing kini juga hadir di kedai masa kini.
Silakan ya pada kontrak berikutnya atau pada pesanan berikutnya bisa memilih vendor yang lain. Gitu.
Dalam hal ini kita harus diskusi.
Dia akan wins all gitu ya.
Kenapa jenis sambal itu setiap daerah itu berbeda gitu.
Ini adalah salah satu inovasi dari tanaman tumpang sari yang disebut dengan bule.
Ditahan itu tahun 71, saat pemilu kurang satu bulan persis, saya sedang tugas intel di
Diem aja di situ. Nggak bisa ke mana-mana ya. dua, Betul, 2, 3, 5 hari entah gitu kan. Nah, pada akhirnya itu jadi mengalami
Saya pengen tetap dianggap sebagai porsinya tetap sama sama mereka sebagai pemain gitu.
Ini ada ratusan ratusan youtuber.
Yang pertama bicara soal hak reproduksi perempuan.
Tapi memang tidak rutin seperti animasi.
Beli untuk dengan harga grosir.
Nah, ini juga salah satu bentuk upaya dan ke depannya mudah-mudahan kita juga ada berbagai upaya.
Kita lihat sesuatu yang kita miliki yang lain.
India itu kan memang sudah sering sekali kena heat wave gitu.
Itu kalau teman-teman tahu dari pemanasan aja itu udah serasa satu quarter sih sebenarnya.
Saya kan udah langganan timnas ya.
Biasanya cuman ada Asvel sama Croix d'Argent Basketball yang klub private yang sampai masuk divisi nasional.
Jadi 100% barangnya mereka sudah dibuka dan sudah ditaruh di garasi sesuai dengan nomor yang mereka pesan masing-masing.
Terus memang keluarga saya memang suka bacang ini.
Tapi basket tuh bisa.
Kenapa? Karena memang dia hanya menjawab kebutuhan administratif ya.
Pon, kejurda aja lu lawan Yuda lu menang.
Dia selain mengeluarkan oksigen lebih banyak.
Kalau market tidak berubah, tapi ketika bicara terjadi transisi.
Dari penandatanganan MOU ini ya antara Melbourne City Council dan dengan pemerintah Kota Bandung.
Dan sekarang karena tidak ada hambatan, tidak ada kendala.
Angka ini juga naik 4,39% atau sekitar 1,1 juta unit dari tahun sebelumnya.
Dan kalau misalkan untuk di Indonesia.
Pertama adalah mereka memanfaatkan.
Makanya nanti kira-kira akan ada tiga pemain besar atau paling mungkin banyak lima besar.
Selembar kain sutra premium dibanderol dengan harga lebih dari Rp500.000.
Film layar tancap pun siap disaksikan.
Kalau mau makan lengkap dengan segala lauk tradisional, bisa didapat dalam satu porsi.
Jadi buat Anda yang lagi di Jakarta dan ingin berakhir pekan sambil kulineran ke Kota Tua saja ya.
For your info, seekor kuda mampu berlari hingga kecepatan 88 km per jam.
Sehingga operasinya di Asia Tenggara.
Sekarang incer Kane yang harganya 80 ke 100.
Udah berapa kali dikasih kesempatan.
Agar penumpang tidak mengganggu sopir, satu.
PHK terhadap total 150.000 pekerja. Penyebab gelombang PHK ini adalah situasi dunia yang
Tes ya paling tes biasa aja gitu.
Dan kita tahu ini kita akan masuk kepada tahun politik dan itu punya resiko yang besar sebenarnya.
Kalau Bandung pokoknya ingetnya dia lah sekarang.
Biasanya jebak nih, gue males banget nih.
Sekaligus juga mencari cara agar keluar dalam framework atau target satu tahun 2022 ini.
Hanya aktor-aktor teknis yang tahu dari Kementerian Luar Negeri masing-masing.
Ya, setelah terus berinovasi, saat
Untuk mendorong segala kebijakan-kebijakan pemerintah.
Supaya kegiatan ini bisa sinergi dan sungguh-sungguh.
Yang mereka bakar duitnya kenceng.
Bikin kaldu yang banyak, ternyata kakinya itu kan nggak ada bermanfaat. Kita coba sajikan ke
Nah, itu memang seolah olah itu hak dari kepala desa.
Namun, kemudian semuanya menjadi daerah terpisah yang masing-masing dikelola sistem pemerintahan.
Ini kalau misalnya Anda yang baru saja mengikuti daripada pidato kenegaraan.
Mungkin 12 sampai 24 kata, kita harus benar-benar keep it well gitu ya.
And let them choose.
Kan biasanya kalau ada sekatnya lebih aman.
Kalau patas eksekutif rata-rata pakai sekat.
Masyarakat dan tentu saja parpol.
Apakah mengenai pengadaan rumah dinas rumah dinas yang ada di DPR.
Wah, enggak, tetap porsi saya mah sebagai pemain.
Gabriel sering bikin blunder. Lu punya Kiwior, Kiwior baru 2-3 match terakhir diberi kesempatan.
Dan salah satu spot wisata yang wajib Anda kunjungi adalah Danau Sentani.
Karena memang untuk masuk sini pertama brand.
Dan selain itu juga sistem one way juga akan rencananya diberlakukan mulai pukul 14 nanti sampai ke gerbang tol Kalikangkung dimulai dari tol Cipali kilometer 70.
Secara berkala untuk pencegahan.
Berada di kawasan Legok, Tangerang, Banten.
Dengan Rp17.000 kita sudah bisa menikmati seporsi bubur ayam.
Mengganggu harmonisasi ke negara-negara di sekitar situ kan.
26 kali baru mulai latihan.
Seolah-olah udah kayak membuka pintu untuk Prawira.
Good morning, pagi ini saya ada di kota Sukabumi.
Tadi Profesor mengatakan persaingan begitu ketat sehingga mereka memberikan penawaran gaji tinggi.
Pak Prabowo punya pengalaman dalam menangani berbagai kerjasama.
Soalnya banyak beberapa pemain juga yang.
Ya, ternyata ada miskomunikasi.
Untuk memastikan pertama adalah layanan kita ke publik makin baik, makin tersedia, rute-rute dan juga frekuensi penerbangan.
Mungkin juga ada yang ingin berkunjung ke Norwegia.
Melantai di Bursa Efek Indonesia atau BEI. Beberapa di antaranya bahkan melakukan penggalangan dana.
Itu tadi Direktur Utama Mandalika Grand Prix Association, Priandhi Satria, sudah berbincang dengan kami di malam hari ini.
Yang menjadi buah simalakama juga untuk pemerintah saat ini.
Jam 1 gue udah sekolah tuh, gue masuk siang kan.
Jadi cleaning seluloidnya agar dia proper untuk masuk di mesin scanner kita.
Seperti gerbang tol Cikampek Utama sendiri gitu ya.
Kenyamanannya gimana di Pemda tuh kayak gimana gitu.
Dan sebuah rumah contoh berukuran 36 meter persegi.
Meragukan jika pemerintahan Prabowo nanti bisa menyelesaikan kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Ganjar dan juga Mahfud sudah masuk ke venue debat Capres.
Namanya satu juga yang pada punya anak kan juga kan harus butuh biaya juga.
Saham PT Mahkota Sentosa Utama atau MSU.
Kayaknya kita udah beberapa kali undang pemain yang ada keturunan dan biasanya dari Bali, Cen.
Waktu charging itu yang.
Dan 9 tower sedang tahap pondasi.
Lebih sering ketemu bule gitu ya.
Latihan setiap hari latihan. Kalau persiapan DBL 2 bulan sebelum, jadi bulan Juli.
Tower untuk 3.200 unit apartemen telah selesai struktur.
Apa namanya?
Dan setelah PKPU ini kami berencana mengundang beberapa pihak untuk membantu Garuda.
Kita mau yang selalu menjadi terbaik, itu filosofi saya udah dan tim kita waktu itu.
Ini nggak bersaing nih.
Jadi dalam konteks ini dapat dimengerti kalau Indonesia melakukan pembelian senjata dalam jumlah besar-besaran.
Kemudian pada saat terjadinya itu koordinasi udah harus kuat sekali gitu kan.
Karena perlawanan terhadap pemerintah SBY ketika itulah.
Rumah hantu di gedung tua.
Dan emang kebetulan itu lagi wangi sih waktu final. Apa? Waktu final nggak ngerti mau gimana-gimana juga masuk itu.
Ya, kemungkinan ada fee di situ karena kan mereka bukan dinas sosial gitu ya.
Nah, di sini poin utamanya ada dua.
Kemudian juga kita perhatikan masyarakat Aceh sendiri juga kaget kan.
Paslon nomor urut 2 Prabowo Gibran tadi baru saja tiba.
Dan kemudian diperlakukan sama di depan hukum.
Naik sekitar 6 hingga 7%.
Ini dalam jangka pendek di bulan Juni kita juga akan ada semacam event bersama Kota Melbourne.
Jadi rumah jabatan anggota DPR itu.
Nah, barangkali dengan adanya film ini kan menunjukkan bahwa sebenarnya orang Banyumas.
Sisanya semuanya masih terus kita laksanakan pendataan.
Dan kemudian disusul dengan menabung begitu, Mas Maryadi?
Adalah perebutan pasar global atas komoditi kedelai.
Kita bekerja sama dengan petani melalui kelompok taninya.
Sekda Jawa Barat dan mantan Presiden Direktur Lippo Cikarang Billy.
Pertama, kita harus kuat secara hukum internasional.
Saya adalah di bidang pendidikan. Jadi perempuan ini harus punya kesetaraan dalam meraih bidang pendidikan dan juga bidang-bidang lainnya.
Laporan ini disusun oleh Chiara Pazzano.
Ke mana pun dia berlari kan ku kejar, tau nggak?
Memberdayakan tetangga dan kerabat, pasangan suami istri Ainur dan Rofiah, warga Gelung Panarukan Situbondo ini mengembangkan usaha kerupuk ikan.
Dari perorangan, dari pribadi.
Makan gorengan pakai micin atau penyedap rasa kayak gini.
Selama masih mencukupi, gue masih bisa jalanin.
Di Aceh sejak zaman Sultan Iskandar Muda.
Yang porsi potongan kuenya lebih kecil.
Namun pengunjung harus berhati-hati karena jalanan yang naik serta tikungan-tikungan yang tajam.
Sementara itu, tersangka penganiayaan David Ozora, Mario Dandy Satriyo dan Shane Lukas dipindahkan dari rumah tahanan Polres Jakarta Selatan ke Polda Metro Jaya.
Dari TK sampai kelas 9 SMP, saya di sekolah Prancis.
Maka nanti dia baru bisa dimintakan.
Jota nggak yakin gue. Ya kita lihat ke depannya seperti apa.
Ya, maunya sekarang, tapi tiket pesawatnya mahal.
Man. Because basketball is evolving. The same thing with
Kamu masuk basket semua kenal sama NBA.
Pada 3 Maret 2023 lalu.
Yang ditargetkan pada tahun ini mencapai sekitar 140 ribu hektar lebih.
Kompleks perumahan tak pernah dibangun.
Ya, betul betul. Jadi kemarin kita udah mulai.
Setelah makan keluar keringat itu namanya sukses.
Jadi saya waktu itu latih SMP IPK Tomang waktu itu saya.
Maksudnya rahasia utamanya, Coach? Apa namanya?
Hingga trombus atau penggumpalan darah.
Caranya pun mudah, para pemilih tinggal datang langsung ke TPS yang sesuai dengan data DPT yang sudah terdaftar.
Surabaya, Jawa Timur adalah jamu ibu.
Saya pun bergabung dengan rombongan yang lain.
Nah itu sampai 2011 kayak Dodo, Christian Sitepu, Famiga, terus Galang Gunawan.
Cuman bilangnya gini, aduh gak kuat gue olahraga orang kaya.
Untuk itu dibatalkan ya.
Kayak aduh kayak nggak mungkin eh. Jangan.
Padahal ini kan ada konflik kepentingan.
Jadi gimana kita bisa menilai? Nggak bisa.
Dari ayah paling saya yang mau ngudahin ya. Ya udahlah, udahlah, udah beres lah basketnya maksudnya.
Ini kan cuma satu bulan.
Ribuan unit apartemen akan diserahkan secara bertahap kepada konsumen hingga
G7. Just be yourself, use.
Memang sudah ada di Nusantara sejak dulu.
Ya, jadi sebenarnya kalau kita runut ya, nggak cuma di e-commerce.
I know if something happened, especially the children when there are 3 or 4.
Cuman biasanya tuh cara-caranya ya.
Itu masih jauh lebih tinggi dibandingkan dengan harga kendaraan konvensional.
Bencana ini bukan hari ini atau 3 hari yang lalu.
Yang kami pasarkan sisa-sisa unit yang masih ada di keterbangunan di atas 20%.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Salah satunya ya memang waktu kami bertemu dengan dan berdiskusi dengan teman-teman diaspora.
Gue juga setuju sama Julian sih. Nah, Yes.
Jadi tahun ini memang tahun pertama PPKM-nya itu dilonggarkan atau dicabut.
Sama gue gitu. Bener-bener gue mikirnya.
Momen mudik tahun 2024 diprediksi akan mengalami lonjakan dari tahun lalu.
Tentunya lebih sehat pakai kedelai lokal.
Rata-rata masyarakat ini memikirkan rumahnya.
Ibaratnya itu akan mulai program tersebut itu.
Tapi kalau kita lihat misalnya di dalam target yang hendak dicapai ya lewat rencana umum energi.
Mempersiapkan pelatih-pelatih yang bagus.
Itu mereka akan menginginkan terjadinya bottom line yang lebih sehat.
Sebenarnya boleh-boleh aja asal kita tahu dengan jelas seperti apa pihak ketiga ini.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya konsep ini kalau kemudian kita mau bicara soal bagaimana bisa meningkatkan dan menggairahkan dunia aviasi, ini kami rasa sudah tepat gitu.
Menuju suatu keganasan atau tidak.
Izin prinsip pun bukan satu izin yang memang dia boleh melakukan penjualan kepada masyarakat.
Tetapi hingga Februari 2023, apartemennya di Distrik 2 tak kunjung berwujud.
Kedua, ini menjadi salah satu pilihan yang
Satu lagi dari pengacara Alamsah.
Penyakit virus pada umumnya tidak ada obatnya.
Panelis yang sudah dirilis oleh KPU, kami sudah melihat tadi ada beberapa panelis yang sudah hadir dan langsung memasuki ke lokasi venue.
Misalnya menggunakan jurus-jurus misalnya Sustainable Development Goals.
Selama 3 bulan terakhir yang menyebabkan peningkatan konsentrasi polutan tinggi.
Dipercaya mengelola dan membina asrama rehabilitasi oleh pengasuh pondok.
Ditempatkan pada tempat khusus.
Eh, tapi dan itu yang 2016 tuh lu sama Aska tuh satu angkatan gak sih? Enggak ya?
Orang saya kan, hasil saya kan cuma dari kontrakan doang.
Oke, ada tidak sih Mbak perbandingan kualitas hidup ketika lansia ditempatkan atau menghabiskan masa tuanya di panti jompo dengan di rumah?
Walaupun memang tentu tiap orang itu tentu memiliki mekanisme mekanisme banding.
Biasa di kampung saya itu umur 15 tahun.
Ibu satu anak yang kini mengandung anak kedua mengakui.
Pengembang Meikarta menyatakan saat ini hanya akan membangun distrik 1 dan distrik 2.
Baik itu yang terkait langsung dengan penerbangan maupun yang tidak.
Yang diatur ketika katakanlah terlambat lapor gitu ya.
Semua sudah kita klarifikasi kecuali yang baru-baru tadi.
Akhirnya gue main basket tapi gue gak seneng dari awal.
Baik, Mas Andi. Selamat malam, Mas Andi.
Kaviana sendiri memiliki kepanjangan karya film anak sederhana.
Sampai 2 ton dan setiap batang kedelai mampu memproduksi 70 polong.
Ini juga di tahun 2019, tepatnya di Desember.
Yang dilihat hanya cetak gol, cetak gol. Makanya kalau lu kita kenal udah berapa tahun, udah lama banget kan.
Akhirnya yaudah gue ikut dia.
Saya udah finish dari ITB, udah.
Dan tentunya kita masih di rumah aja.
Kementan akan menutup kebutuhan produksi kedelai petani sebesar 12 hingga 15%.
Chen, ini teman-teman Abastok mungkin ada yang belum tahu juga.
Tidak boleh ada garam, tidak boleh ada gula.
Itu berapa lama ini agar masyarakat punya framework begitu.
Unpar, I believe. We beat Unpar, I believe, Parahyangan, ya. Di final.
Apakah Anda melihat representasi perempuan sebenarnya sudah benar-benar memenuhi kualitas dan juga harapan dari masyarakat Indonesia?
Terlibat dalam pemulihan ekonomi Indonesia melalui industri kopi.
Kentang dan bumbu diaduk dan dikeringkan di dalam oven.
Dan kita lihat ini perlu diperkuat lagi.
Bisa bikin kanker juga kalau terpapar.
Ya gue sebenarnya sih gue ya tetap mau juara lah.
Pengamat pertanian Asosiasi Ekonomi Politik Indonesia, Khudori menambahkan,
Trans Jawa dan Bandung gitu ya, meningkat sebesar 53% terhadap lalu lintas normal.
Tapi Dayeuh Luhur itu hanya 6 bulanan dibubarkan karena Belanda tidak merasa beruntung ya.
Pemerintahan Prabowo akan melakukan pendekatan-pendekatan yang sama dengan pemerintahan Jokowi.
Jadi ini jadi momentum yang tepat lah ya awal tahun 2022 ini.
Termasuk itu bandara maupun maskapainya.
Kalau di sekolah waktu itu senior.
Jadi kan ada basis 6-10 gitu-gitu, gue naik motor jadi aman sebenernya.
Sebetulnya yang tengah terjadi adalah.
Mengurangi jumlah produksi dan pekerja.
Saya dapat banyak sekali dari basket ini.
Bisa dibayangkan itu rawan.
Kalau mentok biasanya untuk tahun ini kami akan menuntut untuk penegakan sanksi.
India lagi mengalami heat wave. Thailand jelas dia mengalami baru minggu lalu kalau nggak salah kan.
Dan tidak hanya terpaku pada lokasi, promosi, dan diskon.
Yang membedakan adalah lebih ke kualitas hubungan antara anak dan orang tua.
Harganya mulai dari kisaran Rp350.000 untuk satu sesi latihan selama 45 menit.
Namanya juga tahu tek ya, jadi menu yang wajib atau bahan dasar yang wajib ada di sini adalah tahu.
Dan kita harapkan kalau peningkatan energi terbarukan itu dilakukan secara cepat.
Tergantung mazhab yang dianut apa gitu ya Pak ya.
Aksen Perancis tuh enak banget ya didengar ya, Bu ya.
Pasalnya sekitaran pasal 80 lah itu.
Atau Turkish Super League apa pun gitu.
Kok ternyata cici-cicinya boleh juga gitu kan.
Kalau lihat dari jumlahnya sih dibandingkan dengan populasi kendaraan bermotor di seluruh Indonesia.
Tadi gue juga sempet nyinggung di live, Chan.
Ya, kita harapkan ini akan memberikan dampak yang lebih positif.
Sehingga bisa lebih terjangkau oleh masyarakat.
Untuk Jakarta ke Surabaya itu di Rp1 juta.
Maka kemudian startup-startup ini mereka ya investasi di itu dulu.
From whoever the best on their best. Like
Nah, Anda nantinya akan dapat mendengarkannya.
Salah satunya heat wave yang ternyata banyak bahayanya nih.
Ini menuju ke Istora Senayan, di mana memang Anies di sini tadi baru saja menjalankan sholat maghrib bersama dengan istrinya.
Terlihat ramai oleh calon pembuat paspor pada Rabu pagi.
Apa yang terjadi di Amerika ketika mereka meningkatkan tingkat bunga.
Nah, terhadap dua hal itu apakah kita bisa menjamin misalnya?
Prosesnya panjang gak sih coach sebenarnya?
Gue, lu dalam waktu 3 tahun.
Karena tim dari CNN Indonesia ini menempel.
Ini cawapres dari nomor urut 1 Muhaimin Iskandar tiba di lokasi tempat saya melaporkan saat ini.
Untuk 2024-2029 insya Allah menang.
Dan Rp17.000 untuk rengginang dalam setiap kemasan 500 gramnya.
Kita datang ke sana kan bukan hanya atau uji coba, tidak.
Kapolri Jenderal Listio Sigit menyebut.
Kabupaten, ya kabupaten, hanya 4 kabupaten.
Di mana pemain-pemain yang nggak kuat.
Iya. Kayaknya makin parah sih, Bu.
Oposisi yang kuat dan tangguh gitu loh.
Kerja di rumah, nonton TV kebanyakan.
Apakah ada yang masang bendera anggota DPR.
Inilah Siswanto atau yang lebih akrab di telinga dengan panggilan Si Boen.
Yeti dan Sukamto akhirnya menambah kredit sebesar
Kadang-kadang ada yang tinggi banget yang 2 meter lebih.
Ya, saya jawab saja, saya bukan lurah, saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Bahwa siswa itu tidak bisa hanya kursus.
Melihat banyak sekali persoalan.
Bahwasanya ini salah satu faktornya adalah efisiensi.
Ya, saya ingat banget saya diantarin oleh manajer Bos Kim Hong.
Mas Revo, apakah kemudian ini bisa menjadi momentum publik juga jika terjadi kasus serupa yang melibatkan misalkan tersangka seorang ibu yang memiliki balita?
Atau tercapai 49% dari total tiket yang kami sediakan.
Makanya oleh sebab itu kita harus menyampaikan juga bagaimana teliti.
Tentang tarif tenaga listrik yang disediakan PT PLN.
Presiden Jokowi menegaskan hal itu di awal pidatonya.
Film-film yang diputar menampilkan tema yang dekat dengan masyarakat.
Mereka yang terlibat pidana dan mereka yang terlibat etik.
Yang berpotensi untuk menang.
Berapa besar strategi ini bisa meningkatkan wisatawan mancanegara? Karena target dari pemerintah sendiri 14,3 juta wisatawan di tahun 2024 ini untuk datang ke Indonesia, Bu.
Cuman karena direbusnya itu lama sekitar 3 jam.
Karena di awal-awal anak-anak SMA itu masih berpikir bahwa film ya seperti yang dibuat orang-orang Jakarta.
Tapi ada juga custom ya, immigration, ada quarantine yang itu harus beroperasi.
Dan kita memberikan kebebasan lah untuk mereka.
Oposisi itu yang tangguh.
Dan dikeluarkan dari ABRI tanpa adanya gaji.
Dan kami dalam penjajakan ini sangat disupport oleh KJRI.
Jadi itu Temenggung itu terlalu dibesar-besarkan ya.
Tapi sebetulnya jika dari lihat gambaran secara umum jangka waktu yang harus dilewati seseorang jika memiliki utang yang menumpuk kemudian ingin melunasinya.
Blockchain sendiri kita kan juga ada semacam yang disebut namanya seed phrase, apa seed phrase lah gitu.
Akhirnya saya coba di jalur UTBK atau SNBT.
Berada di bawah lereng pegunungan Cyclops.
Man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Ya Kak Chen, mungkin untuk mengakhiri
Press release dari Pemkot Bandung terkait penandatanganan ini.
Maka kita punya hak untuk menentukan orang tua kita.
Lembaga swadaya masyarakat yang bergerak di bidang konsultasi dan perlindungan konsumen.
Maybe saya mau ke sini, sini, sini gitu.
Terkait dengan program pemberian makanan tambahan lokal yang sedang berlangsung di Kota Depok.
Sehingga tidak membuat Myanmar itu merasa jadi korban dari.
Udah akhirnya gue nyari yang tim yang punya satu visi sama gue kayak.
Lalu that's okay, tapi gue harap itu kok bukan harap, ini kewajiban dari Arteta untuk bisa bersaing.
Emang nih, luar biasa nih.
Like, I like somebody like.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang juga turut menarik untuk kita bahas adalah pidato singkat atau mungkin kata pengantar singkat dari Presiden Joko Widodo.
Udah kayak gini, terus.
Dia masih pengen lihat Adi Pratama main lagi untuk timnas.
Yang terpilih adalah harus mereka yang memang punya pemahaman, punya kerja-kerja rekam jejak yang baik terkait dengan dorongan isu.
Harga per porsi bakso di warung yang sudah eksis sejak 2007 ini mulai Rp21.000, tergantung ukuran.
Bagi yang suka tantangan, tersedia mini outbound seperti Flying Fox dan jembatan gantung.
Bukan juga ketua koalisi partai.
Selain itu, mayoritas pendukung calon presiden 2024 juga menolak wacana tersebut.
Tapi orang-orang yang mau berpikir.
Tapi seminggu 3 kali nih Chan kita nih.
Jadi dalam satu tahun itu misalkan kita mau selesaikan.
Makanya begitu ada satu tutup, maka mereka akan shifting ke platform yang lain ya.
Jadi 2 hari yang lalu kami telah bertemu dengan Tamara, salah satu tim ofisial yang hadir di sini.
Masih di bulan pertama, masih tersisa 11 bulan lagi.
Banyak orang Indonesia datang ke Norwegia sekarang.
Tentu saja tak bisa dinafikan secara kenyataan selama beberapa bulan terakhir ini.
Oh, Anda mau menjadi koalisi, Mbak? PKS bukannya selama ini konsisten dengan oposisinya?
Tapi mungkin triggernya adalah dari situ, Mbak Tiffany.
Pegal dan lemas. Ieu teh janten urat cing gurinyel. Ka dieu janten ieu teh leuleus we teu tiasa eta. Janten.
Karena untuk sekarang ya.
Mereka juga punya bahkan untuk skala heat wave itu mereka sudah melihat, mengconsider, memberikan level peringatan gitu. Heat
Itu satu IPL mau dibeli bisa aja, ngerti nggak?
Nah, ada ini boleh-boleh aja asalkan budget kita masuk.

Artinya dipakai untuk prioritas yang lain sehingga nggak mengucur kepada startup digital itu.
Menit jelang debat capres, bagaimana penampilan ketiga capres tentang isu-isu pertahanan, keamanan, geopolitik, dan juga hubungan internasional. Ya mau nggak mau harus sudah siap. Bentar lagi mulai debatnya. Mas Amin.
ini adalah pasal tiga ratus tujuh puluh delapan kaukang pidana dan juga pasal tiga ratus tujuh puluh dua kaukang pidana
Nah, begitu juga si Zola dulu tuh kayaknya orang-orang ngeliat, oh udah potensial gitu. Cara dribblenya, cara visi mainnya.
Di depan lukisan juga oke.
Dan kalau menaiki bus ekonomi tentu jumlah penumpangnya lebih fleksibel atau lebih banyak.
Mana yang paling sama, mana yang pikirannya sejalan dengan pikiran rakyat.
Akhirnya gue dulu popnas suruh bawain bola kayak gitu gitu.
Dari banyak perspektif. Tidak ada capres yang bisa mengatakan saya paling tahu soal itu. Jadi kita bisa melihat konflik Israel Palestina dari aspek hukum internasional.
Iya, soalnya kalau lihat Instagramnya sih aktif banget.
Ini adalah dua hal yang saling bertentangan.
Mungkin karena itu udah tadi kan, mungkin kalau bola kayaknya nggak bisa ya.
Nah kan sering sekali kita dihabiskan energi karena keributan keributan politik yang sebenarnya itu lebih kepada bunyi bunyian kira kira begitu ya.
Serta memberikan keamanan dan kenyamanan bagi penumpang.
Yaitu waktu kasus partai PSI dan beberapa yang ditolak itu.
Ini sebenarnya tidak ada kaitan dengan.
Bapak Haji Prabowo Subianto dan Bapak Gibran Rakabuming Raka sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih periode tahun.
Nah, inilah kembali berarti ke kesiapan pemerintah gitu kan. Mhm.
Sedangkan satu porsi nasi yang bisa diambil sepuasnya Rp5.000 saja.
Dan kalau memang itu yang sudah diputuskan ya maka semuanya harus menghormati.
Jadi terjadi perubahan pada sisi yang lain, bukan pada sisi market.
Dewek kudu siap mati.
Kalau dari aku sih udah dibilang ya dari keluarga sih.
Nah, ini nanti pada saat pertemuan dua arus gitu ya.
Jelas percaya kalau begitu ya.
Kementerian Pertanian mengaku sudah menyiapkan skema bantuan keuangan yang meringankan petani.
Karena secara pada saat yang sama China ini kan makin menguat reputasi globalnya.
Ketua DPR Puan Maharani menyatakan bahwa RUU Kesehatan Omnibus Law resmi disahkan menjadi undang-undang.
Enggak lama karena sistemnya beda.
Nah, sekarang saya sudah bersama dengan salah satu kolektor NFT yang sering melakukan transaksi di NFT begitu.
Jadi step-stepnya yang ngebuntut lah.
Demikian pula kursus untuk.
Karena kebijakan Xi Jinping itu berpengaruh juga, Prof, terhadap bagaimana startup itu bisa mengoperasikan dana ventura dari para investor tersebut, Prof.
Jadi kita diajarin untuk selalu melakukan.
Dari tahun 91 sampai 2001 saya di timnas Indonesia.
Oke, sembuh, tapi buat balikin kondisi ke awalnya susahnya gitu ah.
Kami mencatat ini sudah tembus di 1 juta lebih kendaraan, Bayu gitu ya.
Sebagai pemain profesional tuh 2 tahun cepet banget.
Sejumlah anggota Komisi 6 DPR mengusulkan pembentukan pansus untuk kasus Meikarta. Kadinnya tapi di Meikarta begitu kan?
Dan untuk itu kalau ini terjadi, ya dapat dimengerti kalau Indonesia meningkatkan kualitas dari pertahanannya di sekitar Natuna.
Karena itu, untuk mencegah hal buruk semakin tidak terkendali, mereka merekomendasikan agar orang-orang di daerah yang terkena dampak mengikuti aturan normal untuk menghindari.
Karena ini dari 2014 sampai hari ini setahu kami itu.
Dan begitu juga dengan ada ternak, sapi, kerbau, dan kambing itu puluhan unit.
Sebenarnya kita? Apa ada hubungannya berada di daerah tropis atau enggak? Jadi sebenarnya.
Balik lagi lebih ke acara yang di masjid itu sih.
Oh iya, Seperti itu kan. Nah, itu kan contoh hal-hal yang nggak pernah terjadi sebelumnya kayak gitu.
Pengajuan dapat dilakukan melalui website ACCC.
Sehingga itu yang menyebabkan perempuan masih.
Hal yang dipikirkannya masih ada gitu, belum terkoreksi ya.
Kecuali mungkin catatannya skill of strateginya bisa di boost gitu ya Mas, mungkin itu bisa jadi salah satu kunci.
Gue juga jadi kebuka gitu.
Untuk sinar matahari nggak turun sampai bawah. Betul.
Terima kasih sudah menyaksikan Green Talks.
Nah, itulah seperti itu yang sekarang saya akan coba jalanin di Pelita Jaya. Apa namanya?
Juara Eropa Portugal dan juga
Dalam rapat yang membahas kebakaran depo Pertamina Pelumpang ini,
Karena kita tidak tahu sampai kapan kita di rumah.
Tetapi juga kontraktor yang menjadi rekanan pengembang.
Jadi kalau kita lihat bagaimana kemudian tiga sosok ini, tiga capres ini nanti.
Lebih banyak ke Singapura dan Malaysia.
Nah, itu semua kita rekrut kan, kita.
Karena selama 3 tahun pandemi ini memang di masjid-masjid di Hong Kong.
Oh, protes apa tuh? Black Lives Matter atau gimana?
Dan kita diskusikan nanti pada sesi tanya jawab terbatas di akhir preskon ini.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.
Rifana, pengajuan ini kemudian.
Itu sudah dilakukan training dari IMI sebagai federation di Indonesia.
That's my personality.
Erupsi Gunung Merapi itu sudah ribuan kali.
Dengan mendatangi BPN maupun Dinas Tata Ruang setempat.
Happy. Especially like my friend, my family, even you guys.
Ini kesempatan untuk kami menyampaikan apa yang menjadi rencana.
Karena tidak sedikit juga yang berpikir.
Karena beliau S2, S3-nya di sana.
Masyarakat Purbalingga yang sebelumnya berkecimpung sebagai pembuat kuali.
Tapi minimal main di divisi 1.

Nah, tentu ini juga sekaligus bentuk Bapak Presiden mengapresiasi tentunya terhadap kekayaan.
Ya, kalau jelas tadi kerjasama ini untuk kepentingan kedua belah pihak.
Proses pemindahan tersebut dilakukan karena penyidikan kasusnya kini sudah ditangani oleh Polda Metro Jaya. Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau Lebaran H-7.
Sementara perbedaan antara fibroadenoma mamae
Ini kalau Anda lihat ada satu mobil terakhir yang keluar tetapi tidak membuka kaca.
Selama gue masih passion, gue masih bisa jalanin.
Ya kurang lebih sebulan jelang kick off nih ya.
Nah, kira-kira begitu penyimpangannya.
Nggak cari memanfaatkan jabatan untuk dapat kekayaan lebih banyak.
Kenapa juara SEA Games nothing?
Nah, sekarang makanya sekarang saya kalau kalian lihat squadnya Pelita Jaya sekarang kan.
Di urutan 8 ya, surveinya di urutan 8.
Itu selalu kita lepaskan di sini.
Karena pas timnas menurutku iya.
Cuman saya ngerasa lebih bisa lihat gitu. Jadi yang apa ya, speed saya yang lambat tuh karena bisa ngebaca lawan duluan, jadi kelihatannya kayak cepet gitu.
Nggak semua kuda tuh bisa langsung dipegang ya.
Coach, tapi Abu sempet baca juga coach. Coach kan sebelum latih Garuda itu kan sempet ke Singapura ya nemenin istri itu ya, rehat ya, 3 tahun itu ya?
Yang punya edukasi, yang punya nilai ke pemain tuh tanggung jawab. Nggak asal ketika pemain cedera, udah bodo amat, nggak gitu.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.
Petani itu kalau seharga 95 atau 10.000 pun itu sudah hasil.
Kita perlu studi lebih mendalam lah.
Itu seolah tidak masuk akal.
Belum beruntung itu ya kita koreksi juga.
So that we can really pick up on those first 5 years, which are crucial to a
Sebenarnya kalau coach itu sempat inget sih.
Karena waktu itu memang target kita setiap tahun ya playoff.
Di lapangan basket Lakers ada
Dan peneliti ICW Wana Alamsyah, selamat sore Mas Wana.
Kalau mau sarapan yang agak lebih ringan,
Dan juga kita harus menggunakan entry point yang mana.
Setuju. Setuju atau nggak setuju? Ini gimana politik-politiknya ya?
Ya, walaupun kita kangen untuk Indonesia.
Fasilitas kita lebih baik. Kita punya alat gym, punya karet, elastic band, karet, kita punya yang ropes.
Hana Suryana Asri, warga Komplek Grande, Kelurahan Sukaresmi, Kecamatan Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat ini.
Pengunjung bisa menikmati wahana di sini mulai dari Rp100.000 per 50 menit.
Ini sudah diusung menjadi capres, kemudian ia ingin menunjuk cawapresnya.
Ternyata memang nggak punya legalitas izin yang lengkap.
Kalau kita lihat kendaraan listrik hari ini khususnya untuk roda 4.
Kebetulan enggak ya, kebetulan selalu di Indonesia, jadi sebenarnya akan mirip-mirip apa yang saya rasakan.
Hakim itu harus atas nama kenegarawanan.
Salah satu klausul yang tertulis di dokumen menyatakan,
Namun ia mengatakan pemerintah perlu melihat gambaran yang lebih besar.
Pokoknya emang bukan gue banget gitu.
Sehingga menjadi momen penting juga bagi beliau untuk menjelaskan beberapa hal yang mungkin.
Hal ini diajukan mengingat tarif Transjakarta yang bertahan di Rp3.500 sejak tahun 2007.
Sehingga perlu adanya penyesuaian untuk dapat hidup berdampingan dengan COVID-19.
Ini salah satunya, Gang Kemasan Gresik Kota.
Inilah yang membuat para pencinta seblak pun tertarik untuk mencoba.
Weghorst sudah cabut. Jadi dengan datangnya Mason Mount, Erik ten Hag punya beberapa pilihan sistem.
Mengira ngira kan label pemain namanya Agassi dan Vincent kan cukup hype juga lah.
Ya itulah pilihan yang sudah dihitung oleh Caimin.
Dan lu gak ada kerjaan kalau gitu.
Bubble burst bisa saja terjadi kalau mereka go public kemudian dikocok sedemikian rupa.
Akan mendapatkan proyek tersebut.
Dan juga bagaimana untuk penambahan ruang terbuka hijau di Jakarta.
Nah, soal homologasi sirkuit bagaimana ini? Apakah memang perlu dilakukan lagi?
Ya karena kan saya sebagai warga ya kan.
Yeah, if I want to, I can shoot left, man.
Jadinya pas sudah masuk klub, jalurnya lurus gitu. Oke.
Jadi kemudian kita lihat tuh bagaimana beliau menuntun kita.
Tapi itu udah lama. Udah lama banget.
Sekarang masih dilakukan pencarian.
Sementara kalau dari 0 sampai 80%.
Jadi ada saja nanti yang ternyata benar.
Nantinya, dari masing-masing kategori akan dipilih pemenang berdasarkan penilaian juri.
Yes, Nigeria juga udah naik tuh.
Kita bisa melihat dari peserta yang mendaftarkan.
Sementara warga yang memilih mencari hunian secara mandiri diimbau untuk tetap melapor pada RT RW agar tetap terdata persebarannya.
Untuk bisa mengikuti ataupun menonton langsung debat Capres 2000.
Nah, itu siapa yang berhak untuk mengajukan itu?
Rumah ini bagus dan rumah ini sangat strategis.
Yang paling ekstrim itu diberhentikan tidak hormat. Gitu loh.
Jadi saya sambil main pun saya udah ngelatih gitu.
The beginning, they don't want to agree, they need help.
Kalau kita ingat dari 2014 sampai sekarang sebenarnya.
Sih, udah selesai deh, gue bilang gitu.
Akan tanya apakah kemudian negara-negara tetangga kita juga berhasil begitu ya melakukan diplomasi untuk menolak para pengungsi Rohingya tanpa menyakiti mungkin ya perasaan pemerintah Myanmar.
Kalau yang lain ya cuma telur, tepung, gula.
itu harga kedelai akan terasa sangat-sangat mahal.
Meskipun hal itu boleh dilakukan, harus ada alasan kuat di balik rencana tersebut.
Kemudian yang berikutnya, kalau kita lihat beliau menyampaikan ada tantangan kita ke depan.
Itu lebih ke arah bagaimana juga nanti dari pengaduan itu ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Kemudian duit itu jadi langka, Mbak.
Sorry, saya di sini masih tanggal July 17.
Ia berharap Indonesia bisa mengikuti jejak Brazil.
Zaman sekarang sama aja kalau mau. Ya, ya, ya.
Keduanya tertarik promosi apartemen Meikarta.
Kedua Maret 2022 di daerah Jawa Bali.
Nah, cuma dalam catatan ya.
Presiden meminta saya hadir menjelaskan ke DPR dengan sejelas-jelasnya.
Kita bisa melihat dari rekomendasi-rekomendasi dari berdasarkan indikator-indikator.
Kalau menurut coach, ini 6 orang yang dipanggil ini masih kurang atau gimana? Ya, enggak.
Ajak orang tua minta pandangannya.
Tapi itu kan nggak realistis.
Setelah lebih dari 3 tahun tak kunjung ada tanda-tanda pembangunan.
Figur Anies ya berbeda dengan sikap Nasdem.
Kasus kekerasan terhadap anak ini seperti gunung es karena tidak semua dilaporkan dan dicatat.
Gue aja nggak pernah lihat pemainnya. Namanya aja gue nggak tahu.
Kok dibiarin, nggak diingatkan.
Apa cuaca ekstrim terhadap manusia itu.
Kalau NBA mainnya cepet banget, tapi nggak se-physical.
Baru setelah nanti saya akan mengusulkan itu bagaimana mekanismenya dan untuk dikembalikan kepada sekretariat negara.
Kita ngerasain, wah ini panas banget. Walaupun emang rasanya lebih panas.
Sama manajer juga ngeliat, wah, ini.
Ini mungkin pidato terakhir sebelum pemilu ya.
Misalnya satu keluarga ini punya.
Namun, hingga setahun setelah pekerjaan selesai,
Itu lu ankle kena kapan dan? Setelah lu ACL atau?
Meskipun tadi siang sempat hujan, tapi tampaknya cuaca mendukung ya pelaksanaan debat capres pada malam hari ini.
gue dapet feel kayak gue semain dua ribu lima belas dua ribu enam belas
Di SM juaranya kebanyakan, coach.
Sudah punya visi bahwa kita ini kalaupun terpilih akan lebih bersahabat begitu ya.
Apakah ingin bergabung kepada kubu yang menang?
Penanganan mitigasi yang tidak begitu baik di Sumatera Barat, apalagi Tanah Datar, karena ada eksploitasi sumber daya alam.
Sehingga ada 5 Kabupaten Dayeuh Luhur.
Pipa yang kemudian dibahas.
Saya ikut latihan private.
Atas tanah yang diklaim sebagai lokasi perumahan.
Karena kalau mereka sampai dikembalikan ke kampung halamannya.
Datang terus ditanya bahwa saya itu yang pendidikan Klaten.
Tapi ada juga yang beberapa murid yang suka.
Nah, terus pas seleksi popnas gue ketemu mereka cuy.
Nah, memang salah satu tantangan yang sangat berarti adalah gaya komunikasi.
Sebuah jabatan dalam kebangsawanan Jawa yang berada setingkat di bawah Tumenggung.
Jadinya pas kamu umur 12 tahun bisa ikut seleksi.
Sisanya harus menunggu proses verifikasi lanjutan dari PT Pertamina dan Bank DKI.
Padahal kan nggak semua orang kaya main basket gitu kan.
Kita berusaha membangun namanya code of conduct kan.
Perbedaannya bukan seperti data ya lu.
Dan ini menjadi hidangan favorit warga kota Surabaya ataupun warga pendatang.
Bisa dipetik sebagai pelajaran. Soekarno pernah diangkat menjadi presiden seumur hidup, namun akhirnya dijatuhkan.
Confidence ya yang lebih baik.
Kita jadi bisa tahu utang kita mana nih yang perlu dilunasi lebih dulu.
Bu Adita, kalau kita tadi sedikit mereview, BPS mengatakan di tahun 2023 17 bandara yang downgrade ini.
Begitu keluar dari dandang langsung dingin, pori-porinya langsung.
Seperti misalnya Undang-Undang TPKS itu kan hasil kerja bersama gitu antara organisasi masyarakat sipil dengan anggota DPR gitu.
Ya, kita kembalikan lagi kepada penyedia.
Di Boyolali, camilan ini dikenal masyarakat sejak 1980-an.
Kepada konsumen utama, yakni produsen tahu dan tempe.
Jadi kita adakan lomba untuk seru-seruan.
Ganjil genap nih kayaknya nih. Kan gue masih karyawan, masih harus cari duit. Oke, mantap. Jadi semua kita
Essentially, when a child's exposed to trauma, the whole world is flipped.
Selama 28 hari.
Bahwa terapi bermain juga efektif.
Selaju dengan peningkatan fasilitas yang memberikan kenyamanan serta keamanan selama perjalanan.
Sekarang di usia hampir 56 gue masih main.
Di kedai ini Anda juga akan menemukan berbagai jamu yang diracik langsung di hadapan Anda.
Berbekal sapu lidi panjang, belasan hingga puluhan orang berjejer di sekitar Jembatan Sewo, berebut uang kertas dan uang koin yang dilempar pengendara.
Tetapi memang secara ideal nih Mbak, jauh lebih baik kalau lansia itu dirawat oleh anak.
Jangan lu punya kontrak setahun.
Disagree. Kalau saya pilih Lakers juara ya.
Sampai berapa 7-8 tahun kita bisa dominasi.
Yang tadi dikatakan oleh kuasa hukum bahwa secara fisik dia sehat.
Jadi mungkin pertama kalau dari segi saintis nih.
Baik, baik. Artinya kemudian apakah tidak ditahannya PC atau kemudian tentu ini menjadi diskresi dari penyidik.
Dari kondisi ketika Transjakarta masih menggunakan bus diesel atau bus konvensional seperti itu.
Bertenggang waktu, kasih waktu saya 5 tahun.
Like, what? Yeah, no, no, no, no. You
Dan saya bingung juga nih untuk besok-besok gimana buat ngurusinnya lagi, karena saya dapat izin keluar kantor hanya hari ini aja.
Respond to the child's deeper need for security.
Sehingga harus menitipkan orang tuanya di panti jompo.
Dia bersekolah dan bermain di Spanyol itu kan sesuatu hal yang luar biasa.
Nice tuh, dekornya bagus, makanannya juga oke.
Itu pemain-pemain kecil ini antara dia keluar atau dia akan diserap oleh pemain-pemain yang besar, Pak.
Yang akan mendampingi capres dari partai berlogo banteng ini.
Sebenarnya untuk kesehatan salah satunya tuh karena kelembapan tinggi ya.
Atau tetangganya, atau orang tuanya, atau sanak saudaranya.
Right? Yes. Semuanya main sepak bola.
Saya pikir jalur yudisial adalah jalur yang harus ditempuh oleh pemerintah.
Untuk Ya. persiapan tim, untuk membuat tim itu untuk jadi
Akhirnya bokap gue tuh ngarep gue jadi kayak dia gitu.
Ini untuk menutup obrolan panjang kita dan sebenarnya masih pengen ngobrol lagi tapi nantilah.
Coach kan masuk tahun 91 ya coach ya berarti ya?
Nah, ini juga yang membuat pilihan dari konsumen itu sangat sangat terbatas.
Julian tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Nah, sekarang gantian.
Sehingga bisa menambah jarak tempuh dan mempersingkat waktu untuk pengisian energi listrik.
Bawain bola, suruh tanya.
Karena kami juga punya pengalaman beberapa waktu yang lalu bahwa dari 8 atau 4 UMKM kita.
Kisaran setiap bulan dari konten-konten yang di channelnya Mas Imam?
Sementara itu, menurut keterangan pejabat di Dinas Perumahan Rakyat, Kawasan Permukiman dan Pertanahan Kabupaten Bekasi,
Banyak tingkah yang dulu-dulu mental semua sekarang.
Memiliki 4 blok yang terdiri atas blok santri laki-laki,
Oleh pemesan. Biasanya orang beli unit yang ini, yang di atas 20%.
Tapi dia harus hendaknya.
Meraih lebih dari 9,2 juta penonton.
Tapi kita harus ingat bahwa ada tanggung jawab kita sebagai negara untuk tumbuh dan maju tadi itu.
Sekarang ujian masuk perguruan tinggi sudah tidak seperti dulu.
Ini dia, ini flu burung pertama kali terdeteksi pada angsa di Cina pada tahun 19.
Anda bisa deskripsikan terkait dengan hal ini, Pak?
sehingga tujuannya seperti yang disampaikan pada saat hari ulang tahun pdi perjuangan ke lima puluh pada tanggal sepuluh januari dua ribu dua puluh tiga lalu bahwa megawati akan membawa partainya ke kembali
To 14 maybe. Oke. 20.
Tapi keberadaan air dari hasil transpirasinya itu.

Oh, enggak, yang Perancis. Enggak, yang SD-nya.

Nah, tapi kalau kita tanyakan kegunaannya selain orisinalitas.
Nah, itu mainnya di Gor Pajajaran Bandung kalau nggak salah.
Menghadapi persoalan.
And the feet, kakinya benar-benar.
Ini basis yang kami gunakan.
Silakan Pak Riza, karena kita udah bentar lagi mau selesai nih.
Kemudian yang kedua adalah negosiasi positif untuk biaya-biaya kita ke depan dalam hal ini terutama sewa pesawat.
Baik itu individu maupun institusi, baik di pusat dan daerah, untuk percepatan informasi dan tentu saja akurasi dari informasi itu sendiri.
Dari sana diharapkan harga kendaraan listrik.
Jadi kita juga ngatur apinya juga harus sesuai ketika kita ngasih bumbu, ketika kita masukin air sama topping.
Perizinan dokter asing berpraktik di Rumah Sakit Indonesia hingga surat tanda registrasi yang berlaku seumur hidup.
Right now? Yeah, I think it's great, man.
Untuk pendidikannya sendiri, bagaimana pendidikan untuk perempuan di sana?
Jadi kayak bukan saya pengangguran celaka-celakaan. Hmm.
Kita patut tunggu bagaimana keseruan debat ketiga yang akan dilaksanakan nanti karena memang ini menjadi topik yang cukup hangat untuk dibahas.
Dapat dimengerti kalau kualitas angkatan laut, kualitas angkatan udara.
Melihat keramaian yang ada di lokasi depan Istana Batu Tulis.
Jadi mereka memang harus melakukan langkah penyelamatan.
Klub rata-rata menurut saya.
Kayak nggak pede gitu mau minum jamu tuh karena ternyata mindsetnya itu.
Masih harus bisa diatasi dengan cara memang menambah populasinya.
Maksudnya ke lapangan full gimana? Nah, kalau di
Hasilnya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo tetap berada di papan atas dengan perolehan
Kemudian melebar sampai satu Lombok, satu pulau NTB kami rekrut.
Banyak soal pengalaman di.
Selain itu juga misalkan kayak banjir seperti itu.
Menyebut bahwa tahun ini itu tidak ada puncak arus mudik.
Ada penyesuaian yang cukup lama apa enggak?
Berarti si Yuda kudu ininya, kudu belajar leadershipnya.
Seperti insentif pajak pertambahan nilai atau PPN, insentif pajak tahunan, insentif biaya balik nama,
Mengalami penurunan dibandingkan tahun lalu.
Kerja di NBA juga sempat kan. Iya. Clippers.
Sehingga ketika dihentikan ya kayak stroke gitu kemudian badan jadi lumpuh gitu ya.
Terus gue paling muda juga waktu itu.
Mungkin situasi terkini di lapangan seperti apa?
Tadi pembelaan terhadap demokrasi.
Dan China selalu mengatakan akan ada penyatuan secara alamiah.
Dari press conference yang dilakukan Anies dan juga Muhaimin kemarin.
Mereka seperti itu. Karena itu berharap kepada aparat terkait terutama, dan kalau perlu memang bekerja sama dengan masyarakat.
Ada dua masjid yang cukup besar yang saya tahu.
You. Ah, that's right. A lot of parents.
Dia mah. Udah santai aja hidupnya.
Lu tinggal cari SSB yang deket rumah lu.
Jadi pemegang saham mayoritas dan hal ini pemerintah tentu saja bersama-sama kami akan memastikan bahwa proses ini akan berjalan secepat-cepatnya.
Jadi kalau bisa semua tempat yang kita bisa belajar ya kita datangin, saya datangin.
Pemain NBA, hampir semua pemain NBA yang berasal dari Prancis dari situ juga.
Sisanya dari Argentina dan Kanada.
Kemudian kita juga berusaha menjadikan kawasan ini lebih damai lewat ide-ide lama kita.
Gue juga nggak sadar akan mungkin ya akan potensi gue gitu.
Yang pertama, sebelum kita terjun ke YouTube, mindsetnya harus kita punya dulu.
Kita harus mengurangi makanan-makanan yang berlemak.
Yang sementara ini yang paling bagus adalah di Tumpang Sari dengan Keprasan.
Like one of the main sports. In Indonesia, soccer number.
Bahkan pemain kayak Marek Klok nggak ada darah Indonesia, lu tinggal 5 tahun di Indonesia aja.
Kapan lo kan udah dapet semua lah dari basket.
Tapi SMA masih di Indonesia berarti ya coach ya?
William Dharma Saputra sama Andakara Prastawa. Karena itu kan muncul mulu tuh nama mereka.
Ini kan sebagian besar kedelai kita itu masih disuplai.
Padahal saya sering inget yang si Koriki bilang sih.
Dan dari jumlah total tadi 268 jiwa yang meninggal dunia, 122 di antaranya sudah dapat diidentifikasi.
Sampai dengan 2025 ada roadmap untuk penetrasi kendaraan listrik.
Kita dengan persetujuan PKPU ini.
Melalui kegiatan ini, anak-anak muda
Di mana korban jiwa bertambah sampai dengan pukul 5 sore tadi 268 orang.
I was just for four season. Yeah. Oke.
Anda itu bukan manusia biasa.
Untuk permainan, hiasan, dan festival.
Pihak Kelurahan Ancol juga punya cara unik agar warga tertarik mengikuti vaksinasi.
Dan ada yang bertanggung jawab terkait dengan kegiatan harian.
Nah, di sini Anda bisa bicara mengenai, waduh kok nggak ada matahari sama sekali ya kan.
Jadi kita bikinnya tuh seperti itu.
Sementara Mas Ganjar atau Ganjar Pranowo.
Oke. Thank you so much, Kak. Thank you so much.
Berapalah itu di seluruh kabupaten.
Kira-kira begitu, karena bersama-sama Pak Jokowi.
Setuju banget ya kalau memang sudah bisa dine in lagi. Selama kita kan kurang lebih hampir setahun lebih nih nggak bisa nongkrong bareng, nggak bisa ngobrol bareng di kafe.
Mereka salurkan ke SMA 3.
Selain nasi goreng, ada pula iga bakar merah manis, pedas dan empuk.
Dan kita mencari solusi bersama dengan para karyawan mengenai terkait dengan SDM dan biaya-biaya yang terkait dengan itu.
Dan syarat utamanya adalah tercapainya kesepakatan dengan para kreditur.
Yang resmi pun ada yang sudah besar gitu ya.
Kita lihat juga di Filipina.
Kemudian meminta langkah selanjutnya.
Aku pas sma karena dia katanya dia main kadang kadang sama temen.
Sehingga sekarang mereka mulai mengembangkan cara-cara baru.
Betul, betul. Semuanya dengan pendekatan keagamaan.
Pak, sabun karo odole entong.
Ragam pilihan transportasi disediakan.
Di mana ketiga pasangan calon hanya diperbolehkan membawa masing-masing 75 pendukungnya.
Tapi saya sendiri tidak begitu apa ya mengerti lah, soalnya saya tidak berpendidikan yang di dunia IT.
Tapi tentu saja kita sedang mencoba menjejaki.
Kita akan lihat seperti apa nanti perkembangannya untuk ulang tahun Indonesia tahun depan.
Ketika bicara soal integration. Jadi placement itu katakanlah upaya ya orang ini gitu ya.
The first one I try. Yeah.
Kemudian nanti mereka juga akan.
Termasuk juga besaran upaya yang kita berikan untuk bagaimana menjawab tantangan itu.
Karena di tengah pusat perbelanjaan ini ada juga taman hiburan.
Sekarang mentalnya parah itu anak.
Bang Abed sukses selalu dan juga sehat selalu.
Jamu Ibu telah memiliki lebih dari 20 menu minuman jamu dengan rasa, nama, dan tampilan yang kekinian.
Jadi kalau misalnya tadi ditanya soal angka 30% itu adalah angka minimal.
Siapa bermain di balik proyek tersebut?
Kasih waktu untuk mengangkat image-nya.
Anies dan juga Muhaimin tampaknya akan melayani sejenak.
Tetapi sebelum PKPU kan kita sebenarnya terus-menerus diskusi dengan mayoritas kreditur.
Kesel gitu sama anak-anak tim Pordanya. Karena apa? Karena terlalu mengkhawatirkan si Firdan, si Firdan gitu loh.
Tekstil telah dirumahkan. Selain itu, sejumlah startup juga mengalami badai yang sama, mulai dari
Selesai santap seblak, saya masih mau makan yang lain ah.
Yang salah satu tujuannya untuk mewujudkan kualitas udara bersih dan ramah lingkungan.
Apakah ke depannya investor akan memikirkan metode investasi baru?
Berarti kalau yang asli Indonesia mama lu ya?
Tentang upaya-upaya mempercepat pencairan ini.
Akhirnya gue, nah kebetulan banget tuh, ini serba kebetulan sih gue lagi main bola di depan rumah gue kan ada lapangan bola gitu lah.
Kalau sampai sekarang lo emang masih nekunin sepak bola gitu kan.
Tepatnya di salah satu restoran yang sudah masuk ke area GBK begitu dan tidak jauh.
Hang Tuah tuh nggak terlalu ngotot pada waktu itu.
Indonesia itu tidak berkualitas secara pertahanan.
Nah, ini biasanya nantinya akan ada kepadatan di gerbang tol Kalihurip Utama.
Kemudian daerah yang terdampak.
Itu tanggal 14 Maret 2014, artinya 25 hari sebelum hari pemungutan suara.
Kalau di Amerika kan skillnya bagus.
Tidak jadi ngantuk atau apa, langsung mendengarkan begitu.
Jadi kebijakan-kebijakan di elit parpol untuk bisa memberikan misalnya kuota pendidikan politik yang besar khusus untuk perempuan itu sangat minim.
Salah satu hal yang diusulkan adalah penerbitan sertifikat layak jual bagi produk properti.
Kasus Meikarta bukan satu-satunya perkara jual beli yang bermasalah.
Kita lihat di sini Pak Reza dan juga pemirsa bahwa Ganjar dan juga Mahfud tampaknya menggunakan jaket.
Coach itu kan termasuk tinggi lah ya.
Untuk membeli 5 unit apartemen di distrik 2 dan 3 Meikarta.
Tidak cuma melihat lokasi, lokasi, dan lokasi.
Kita mah anti apa ya?
Yang ini justru akhirnya hub internasional itu tidak di negara kita.
Serampangan atau gimana kalau komentar tuh, Coach?
Tetapi dari sisi sananya itu belum tergarap.
Baik pemerintahan dan swasta, untuk ramai-ramai beralih menggunakan kendaraan berbasis energi listrik.
Terus pindah ke, pas dipindahin sama Hang Tuah, gue di sekolahin di SMK Purnama.
Sehingga harapannya produksinya bisa lebih optimal lagi.
Kalau ada titip, ada jual, berarti barangnya udah ada.
Hingga muncul jargon reformasi di korupsi.
Nah, ini agak berbeda juga, pembiaran.
ya kami optimis ya sebenarnya tidak akan terjadi dalam beberapa tahun
Bagaimana informasinya dan juga kita berharap semoga nantinya ini warga Indonesia di sana.
Itu kita berkurang produksinya.
Tapi yang kami tanyakan adalah jumlah harga per menunya.
Gak pernah diganti sama Arteta.
Dagingnya, Pak. Oh,
dan sekarang ini emang ranah e commerce itu sudah lewat matanya mbak
Selain rasa orisinal, ada gandos gimbal rasa coklat dan green tea.
Ini kita akan melihat ada satu mobil.
Termasuk program Cycle of Security yang membantu orang tua lebih memahami.
Mahfud MD akan menjelaskan kebenaran terkait transaksi keuangan mencurigakan senilai 349 triliun rupiah di Kementerian Keuangan.
Oke. Oke, thank you. Makasih ya.
Pembayaran yang sudah kita terima itu kurang lebih baru baru sekitar 30 jutaan, Pak.
Dan Indonesia artinya akan ikut tren itu juga.
Terutama ini soal kebijakan politik luar negeri yang akan dibawa oleh ketiga capres.
Kalau udang ya sampai kadang 30, 40 kilo.
Yang berlokasi di kawasan Tangerang Selatan.
Lo ngapain lo masuk profesional, lo gak bakal jadi apa-apa.
My parents, they don't want me to play basketball.
Sekarang kita kesempatan undang adiknya.
Tidak akan ada lagi kerikil-kerikil itu yang akan menyerang mereka begitu ya, Mas Andi ya?
Termasuk juga di situ ada sektor pariwisata, dari Kementerian BUMN juga.
Kita bisa langsung ke SPBU untuk bisa mengisi kendaraan, untuk bisa mengisi BBM.
1 hektar lahan bisa menghasilkan
Sudah jalan-jalan, saatnya kita berburu oleh-oleh khas Gresik.
Diserahkan kepada sekretariat negara.
Di dalam dokumen AHU.
Anda bisa melihat Rifana di layar kaca.
Bedanya kalau yang ini dibungkus pakai daun hanjuang.
Prof, ada juga soal laporan rangkap jabatan gitu ya di DPD RI kalau Prof.
Oke, Pak, ini pertanyaan terakhir aja.
Let's say yang paling besar adalah UMKM, ya kan?
Misalnya kalau dalam bulan puasa seperti ini.
Menjadi KUHP pada 6 Desember 2000.
Situasi pembuatan kebijakan publik itu tidak akan semakin mudah.
Sebanyak dua kali nyaris tertabrak.
Karena faktor pandemi dan faktor krisis tadi duit makin langka, maka mereka ini disapih dengan cepat sekali.
Cuman kalau yang ada sekatnya menurut saya lebih enak juga sih, lebih nyaman.
Ditunjuk ya Mas ya. Saya nggak tahu.
Di satu sisi oke, ini mengasah kreativitas gitu ya.
Sebenarnya berapa persen populasi umat Muslim di Hong Kong saat ini?
Right? Yeah. So I was with ITB, I was very
Bahwa perusahaan yang berdiri.
Oke, fundamental banget ya.
pembahasan hingga pengesahan pada tahun ini merupakan lanjutan dari periode dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Tapi sama aja sih mau cedera yang keberapa juga.
Saya kira bukan satu dua orang itu.
Lu kalau atlet atletik yang dulu tuh Dede Herawati itu dulu gue kayak satu lintasan gitu sama mereka.
Terutama kalau kita baca dari presiden kasus-kasus sebelumnya.
Timnya nomor 8 atau nomor 10 dari 4.
Jadi dari data ini kita bisa lihat, pertama, mayoritas pemilih Capres 2024 itu menolak.
Acil Handy. Ada di Instagramnya juga.
Yang mengutamakan semangat gotong royong, sehingga memang kalau disampaikan apakah akan ada konsolidasi besar, tentu.
Kontrol kualitas wajib dilakukan sekalipun saat ini hampir semua tahap pembuatan.
Kan itu kan semua orang tahu.
I said it was just lucky, kebetulan.
Kalau Ricky nggak punya, iya kan? Iya benar.
Kemudian ada satu lagi, ini tambah dua lagi ini pelaporan.
Bahas lebih lanjut, Mbak Allegra dan
Mudah-mudahan 7 hari sudah clear, sudah tidak ada lagi yang harus dicari.
Gue juga dulu kan sebelum itu sempet nonton Pop Mie ya. Maksudnya sebelum zaman gue Gemaria itu gue lihat-lihat kan karena dulu hype banget tuh Pop Mie kan. Terus ada di tayangan TV terus kan. Iya.
Harga sahamnya bisa bergerak ketika ada persepsi bandar akan keluar.
Saya kecil naik sepeda pancal.
Tahun depan saya di Prawira. Padahal kan kenyataannya belum tentu ya.
Tinggal latihan dikit lagi segala macam.
Yang narik coach waktu itu dari sma 3 itu kan timnas tuh.
Kemudian juga menyerahkan transkrip nilai.
Makin ramai malah makin bagus.
Direktur Ekonomi KPPU Muliawan Rana Manggala mengatakan,
Tempat sarapan pertama yang saya kunjungi adalah bubur ayam Mang Adun.
Kobe Bryant, pasti ada.
Untuk mengambil kebijakan yang berpihak pada petani.
LSM Perhimpunan Bantuan Hukum dan Hak Asasi Manusia PBHI.
Kalau saya sih melihat begini, Bang Reza ya.
Terus latih di kampus Perbanas.
Mas? Kalau di dalam digital business, Mbak.
Harus belajar lagi 3D.
Itu sinkron dengan pelatihnya.
Karena memang paslon yang sudah hadir, ini sudah ada dua paslon.
Ya, kalau tanggapan dari masyarakat, ya alhamdulillah masyarakat yang saat tadi saya temui ya menyambut baik.
Meski begitu, pemerintah tak menutup kemungkinan terjadinya kenaikan atau penurunan tarif listrik dalam beberapa waktu mendatang.
Bakal ada yang ganggu nggak musim depan, Coach?
Anak-anak Indonesia itu.
Jadi kalau kita ngomong dari tingkat petani, kemudian prosesor, kemudian industri, kemudian sampai ke tingkat warung kopi atau kedai kopi.
Berarti kan ini kan bukan soal resesi.
Dengan menyiapkan 150.000 rupiah.
Jangan ditanya ITHB gimana perasaannya ITHB juara gitu ya, jangan ya.
Atau apa yang dijelaskan oleh Pak Suprayitno kepada saya itu dapat terlaksana.
Kemudian Pak Sekjen ngomong sendiri. Oke, itu modal.
Kesiapan mental menjadi orang tua menjadi faktor penting agar mereka tidak melakukan kekerasan terhadap anak.
Karena kan nanti Mbak akan duduk di legislatif ya, lembaga legislatif. Kemudian apakah akan ada perubahan undang-undang?
Terus main basket gitu.
Maka ada kesempatan untuk terjadinya perubahan satu hari, tanggal 8.
Persentase perempuan dalam dunia politik bersama.
Dan Partai Nasional Demokrat.
Dan juga untuk beridul fitri bersama keluarga mereka.
Untuk melakukan koreksi terhadap pemerintahan Prabowo.
Summer schedule-nya di match lah.
Pemerintah dalam bentuk PNM ini mayoritas akan kita gunakan untuk menservisabelkan pesawat-pesawat kita.
Masih muda. Yang lain kan main semua. Antony, Eriksen, Casemiro, Martinez. Bahkan Martinez.
Kereta Api Daop 2 Bandung juga telah menyiapkan kereta tambahan jika permintaan masyarakat semakin meningkat.
Misalnya pertemuan Puan Maharani dengan Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Pudak-pudak selalu diolah segar tanpa bahan pengawet.
Nah, sekarang secara ringkas, Bapak.
Ada, gue ada pantun buat ngenalin.
Indonesia saat ini bukan termasuk heat wave karena ya dari sisi definisi juga belum masuk. Tapi selain
Untuk wawancara bersama SBS Indonesian.
Bolak-balik ke sini ke Bandung. Wow.
Iya, harus kayak gitu, jangan yang itu-itu. Yang pertanyaan tuh yang agak buat mengebuat mikir gitu, jangan kayak itu-itu aja terus.
Karena daerah sana daerah miskin, daerah yang ya termasuk daerah kabuyutan-kabuyutan.
Sementara penghasilan sang suami tidak cukup.
Di depan seluruh kader PDI Perjuangan secara daring. Mevri, kembali ke Anda.
Yang menarik setelah dilakukan perampingan, diumumkan perampingan, harga sahamnya naik.
Apalagi tahun ini juga ankle kan waktu itu sempat.
Nah, orang yang banyak tingkah, lu lihat dah.
Jadi kalau saya bisa.
Tim udah gak bisa handle itu.
Tapi dari orang tua sendiri udah pernah ngomong udahlah dan berhentilah atau gimana kah gitu?
Satu ya, itu akan mendapatkan barang.
Sudah dilakukan pengetesan dan lain sebagainya.
Memberikan tadi early warning dulu akan ada heat wave mungkin dalam 2-3 hari ke depan. Hmm.
Jumat 17 Juni lalu, tiga orang remaja terekam CCTV dan viral di media sosial.
Tidak digunakan sebagai media memasak, di tempat ini klepot hanya berfungsi untuk memanaskan makanan.
Klarifikasi dari Badan Urusan Rumah Tangga DPR RI.
Yang merupakan alat musik hadrah.
Tapi Jul, ini kan emang basic lu, basicnya kan bapak lu kan dari Perancis.
Nah, mereka tuh mempunyai selebaran, mempunyai penerbitan ya.
Jadi bukan itu kan kita tim tuh datang ke sana bukan hanya latihan, no.
Oh, buruh.
Nah, terus karena ada guru olahraga tahu kakak saya basket.
Awalnya menu yang ditawarkan hanya minuman sinom, beras kencur, dan temulawak.
Kalaupun ada itu biasanya izin-izin khusus gitu.
Untuk bantu permasalahan Jakarta.
Malah juga kami sendiri punya alat pemantau cuaca dan.
Presiden Joko Widodo berbicara empat mata dengan Menko Polhukam Mahfud MD di Istana Kepresidenan pada Senin sore.
Anak pertama dari pasangan mendiang Joko Kusnanto.
Ada video, ada semuanya, ada musik semua, makanan semua.
Cuman saya melihat kalau di NFT ini hak kepemilikannya itu jelas.
Dibandingkan dengan kedelai lokal biasa yang polongnya cukup kecil,
Banyak variasinya, dalam arti seperti
Nah, di sini memang mayoritas 62% itu kendaraan menuju arah timur.
Ajakan pun diikuti dengan tawaran pemotongan tarif tol sebesar 20%.
Bahkan Indonesia sebenarnya 50% dari 4% itu.
Dan orang Bojonegoro menamainya Tratak Jaran.
Bingung lapang dipakai tanding itu mah berbahaya.
Belum bisa memastikan dong. Harusnya pertanyaan seperti ini. Oh iya.
Misalnya, ini saya saja, Bapak.
My friend, dari usia 6 sampai 17 tahun.
Kalau basket nggak. Kalau basket saya dengan kakak saya perempuan.
Karena rupanya program ini merupakan program tahunan ya Bapak?
Tadi saya sebutkan masih ada 151 yang hilang.
Namun, pengembang tidak pernah menindaklanjuti proses pembuatan sertifikat lahan.
Menarik sih ini insight baru sih Chen ya buat kita.
Sejak Desember itu diawali dengan erupsi Gunung Merapi.
Apa pekerjaan di DPR? Yaitu sarana yang ada di gedung DPR tentu saja.
Kabar baik, kabar baik. Apa kabar di Jakarta?
Kedua, pemain udah burn out.
Tertinggi, masing-masing lebih dari 6,
Atau saya ekstrim akan beli di online gitu.
Dan juga kita ada Little Bandung Katalog.
Range anxiety gitu ya.
Gitu. Oke. Jadi ke depannya.
Jadi mau orang tuanya ada di institusi, orang tuanya tinggal di rumahnya.
Yang ke depan tentu saja harapannya ini bisa ikut berpartisipasi dalam rangka peningkatan peluang-peluang usaha.
Yang akan bersinar gitu.
Secara personal Pak Anies bukanlah kader Partai Nasdem.
Itu yang sebenarnya tujuannya dan ini sudah melalui kajian.
Jadi orang punya atau konsumen punya.
Jadi wah tahu Indonesia teh gak sejelek itu gitu.
Kalau nggak bagus kan mental sendiri.
Untuk gue sih sikon yang menguntungkan.
Itu juga ada banyak hal yang masih menjadi persoalan.
Nah, di dalam proses kontestasi politiknya, modal ekonomi itu kan menjadi sangat penting gitu ya.
Meski terjadi antrian, warga tetap mematuhi protokol kesehatan dengan menjaga jarak dan menggunakan masker.
Jadi jangan sampai Bukayo main terus.
Apakah policy-nya itu tadi yang terjadi di Tiongkok?
Selanjutnya, kami akan menanyakan kembali kepada seluruh peserta sidang.
Oke, jadi memang ini udah banyak penelitiannya juga.
Penderita flu tomat menunjukkan gejala yang mirip dengan chikungunya.
Saat ini Perpres maupun undang-undang baru dibutuhkan untuk perlindungan konsumen perumahan.
Coba ke tetangga sebelah kiri yang diare sembuh.
Kemudian nanti mereka juga akan mendapat.
saking estetikanya tak sedikit yang menggunakan perusahaan yang berbeda
Sudah keluar arahan untuk itu.
Udah apa istilahnya ya, fresh lah.
Namun di ajang kali ini kami mengadakan side event yang berbeda ya.
Supaya rakyat tidak merasa ditinggalkan.
Besok pagi akan kita update secara terbatas untuk kemudian kita kunci lagi di jam 5 sorenya.
Setelah Ganjar Pranowo resmi diusung menjadi capres dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Sebelum berubah nama menjadi Buvana Village Regency.
Atau jangan-jangan merasakan Lebaran dengan melihat aurora seperti backgroundnya Pak Todung.
Pelaku bisnis kecil, industri kecil, dan kegiatan sosial.
Ya, kalau kita tempatkan pada konteks pencucian uang ya, memang pada prinsipnya ada tiga tahap umumnya ya, Mas.
Apa buat teman-teman yang belum dengerin live kita tadi nih sama 3 Point Jesse nih.
MK itu akan dijalankan.
Lalu lebih dari 12, hampir 12 juta target untuk motor listrik.
Kebakaran hutan umumnya pada saat kondisi udara udah sangat kering.
Pas masuk college, pas mereka masuk college baru dipelajarin cara main.
Hah? Kalau menurut Pak Mahfud kriterianya cawapresnya harus seperti apa?
Melakukan rehabilitasi, pemulihan lahan dan lain sebagainya.
Salah satu dampak utama dari kenaikan suhu global adalah peningkatan frekuensi.
Tetap bisa terinfeksi COVID, tapi resiko nanti untuk terjadinya COVID berat.
Walaupun sebenarnya sudah irigasinya mungkin ditambah pada saat terjadi panas ya. Iya.
Petani dan kelompok tani kurang berminat untuk menanam kedelai.
Ini weekend Sabtu Minggu saya istirahat biar nggak over training.
Untuk kita sebagai publik dan media mengingatkan polisi untuk kemudian ini bisa menjadi salah satu hal pertimbangan untuk penangguhan penahanan.
Di sisi infrastruktur ekosistem kendaraan listrik, PLN.
Jamu akan diberi aneka rasa dari ekstrak buah atau campuran sirup buah-buahan.
Dulu juga saya gitu kan, kalau tanding ketemu yang paling seniornya siapa, yang jagonya.
Penggunaan dana desa dan ADD itu.
Dari catatan Transparansi Internasional Indonesia.
Pengembang Meikarta masih menjual apartemen kepada konsumen baru.
Saya pengen tanya agenda dari teman-teman Pemkot Bandung di Melbourne ini apa aja, Pak, selain penandatanganan? Silakan.
Ya gimana gue bisa dapet pemain bagus?
Tapi mereka full skill semua gitu. Gimana caranya nih?
Tadi beliau menyampaikan angka-angka, kalau kita bisa konsisten.
Layar tancap Festival Film Purbalingga juga menampilkan film non-kompetisi karya sineas dari komunitas, mahasiswa.
Waktu itu umur gue masih 16 tahun, cuman gue udah ditaruh di 18.
Ini sudah nebak-nebak putusannya.
Bisa Anda ceritakan Pak, sekomplek apa ini Pak?
Disimpan di awal, cuman kita harus lihat dulu ya masalah kita di mana.
Tapi katanya juga karena mengurangi panas ini tuh mengurangi produktivitas kan.
Jadi memperjuangkan hak-hak perempuan karena perempuan pun di rumah tangga, kita menjadi tiang di rumah tangga.

Salah satunya adalah dengan bagaimana agar aviasi nasional.
Dengan adanya azan berkumandang seperti itu. Karena
Ya sama juga dengan takjil yang kita punya di Indonesia.
Inilah menunjukkan lo akan jadi hebat atau tidak.
Kalau putusannya maunya itu Pak Denny.
Gue mencoba agar dia melihat dari sudut pandang yang berbeda.
Tapi sesuai Fundamental sama size di Eropa jauh lebih besar. Teamwork mungkin ya. Fundamental.
Dari jam 11 sampai jam setengah.
Di dalam kondisi begini, kita kan nggak bisa bayangkan kalau Cina-nya ngambek.
Kalau kita hanya memikirkan dunia, ya merasa tersaingin.
Corongnya Saudi untuk mengangkat citranya.
Pengembang memberikan opsi pindah unit dan titip jual bagi konsumen yang menginginkan pengembalian uang.
Pecle Jinggiriput, hingga permainan beregu seperti orai-oraian, perepet jengkol, dan peperahuan. Meski
Sering ngospek lah gitu lah.
Kemudian juga hendaknya menjadi perhatian bagi Angkatan Laut untuk benar-benar mampu mengendalikan juga ekonomi eksklusif zone Indonesia.
Di PON, di 5 juga.
Kita 10 tahun lagi kita berapa pendapatan per kapita kita.
Tergabung mendukung Ganjar Mahfud, apakah mereka
Kabar yang pertama adalah disahkannya rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana RKUHP.
Nah, itu biasanya kita kerjasama dengan dokter.
Terus nanti kita udah bisa melakukan, misalnya kita udah bisa walk trot.
Lonjakan penyakit pernapasan itu telah membebani sistem layanan kesehatan Tiongkok.
Dan akhirnya sekarang banyak juga startup yang akhirnya gulung tikar, Prof.
Tapi Mbappe kemarin udah di ultimatum sama PSG ya.
Gue awalnya tuh anak bola sama anak futsal gitu.
Untuk kereta api favoritnya sendiri yang menjadi tujuan favorit masyarakat adalah kereta api Kahuripan dan Kutojaya Selatan.
Gerbang tol Kalihurip Utama itu yang menuju arah Bandung.
Saat ini situasi arus lalu lintas masih terpantau ramai lancar, belum tampak ada kepadatan yang berarti.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.
Pasti langsung takjub lihat keindahan pemandangan alam di sini.
Apa karena juga Jokowi concern terhadap polusi yang udara yang terjadi sekarang?
Ketiga calon presiden yang memang diinfokan akan hadir pada pukul setengah.
Kemudian akhirnya jatuhnya jadi mental health-nya yang kena.
Balik lagi kan ya. Ah, kenaikan kejadian kayak pemanasan global ini memang benar terjadi gitu kan. Bahwa rata-rata suhu semakin naik, semakin meningkat dan pada
Dari warga masyarakat Bandung ke kota Melbourne ini.
Berdiri sejak tahun 1910, usaha jamu ini terus bertransformasi mengikuti zaman.
Sehari sampai habis berapa daging gitu, Mi?
Oh, kayaknya ya, mudah-mudahan ya. Ya.
Lu kayak apa nomor satu ya di Indonesia lah segala macem.
Soalnya kemarin kita ngomong ke salah satu gestar kita, Nikita Josephine.
Semua yang berlebihan di dunia ini memang tidak bagus.
Nah, untuk seorang coach Ito gitu yang bisa memastikan Vincent dan Agassi ke PJ itu.
Meskipun ini di tempat terbuka, tetap wangi banget rempahnya, Mi.
Dan Prabowo Subianto di angka 23%. Sementara berdasarkan
Pemerintah melalui Perum Bulog telah mengimpor kedelai dari Afrika.
Dengan negara yang penduduknya sekarang 390 juta, bahkan hampir 400 juta.
Istrinya masing-masing dan disambut oleh beberapa petinggi dari partai politik pendukungnya.
Kita bekerja sama dengan Asosiasi Masyarakat Muslim Indonesia yang namanya UMINOR ya di Oslo.
Bahkan mayoritas itu tidak memenuhi sepenuhnya 30%.
Nah, sudah ada belum Pak aturan-aturan yang menyesuaikan? Apakah sudah normal kegiatan ibadah-ibadah Ramadan?
Tapi kalau kita rata-rata di 100 juta nih, alhamdulillah.
Itu kan tidak sampai satuan tiga.
Kalau semua orang itu berkedudukan sama di mata hukum ya.
Hanya sekitar $1 per orang per hari.
Nah, kembali lagi, data means nothing for me, lu harus nonton.
Lu berpikir gak lu kayaknya lu bisa main di Persib gitu?
Tapi sekarang di tahun 2023 itu kita udah sampai 1,2 atau 1,3 derajat gitu ya.
Okay, it's like okay.
Sadar, ternyata serodotan ini cukup tinggi ya. Tapi tantangan tetap harus dihadapi.
Oh man, Mas Ahang is the best, man.
Karena orang tuanya pedagang ikan.
Ya, pengen bahagiakan sama orang tua lah.
Memiliki hawa sejuk dengan pemandangan alam yang indah.
Dari situ kita kan, tapi dari
Tahun depan ke Madrid, tapi nggak dengan nilai
Karena seluruh anggota tubuh, baik sang kuda atau penunggang, akan bergerak.
Kita bikin Satria Muda waktu itu, apa namanya?
Makanya saya pengen buru-buru gitu, gimana ini penjelasannya dari pihak sananya.
Integrasi kebijakan ini harus mampu mendorong peningkatan teknologi pertanian.
Umat Muslim itu populasinya di sini ada sekitar 300 ribu umat Muslim.
Belum memiliki rumah sendiri.
Sementara Gibran mengenakan kemeja berwarna biru dan memakai jas.
Nah, sehingga 99 itu.
Dibandingkan dengan 127 klaster pada minggu sebelumnya.
Indonesia Warriors, Indonesia Warriors itu juara IBL, saya masih di SM.
Negara ini punya Republik Indonesia.
Salah satu dampak invasi Rusia ke Ukraina pada 2022.
Taman seluas 105 hektar. Otopet listrik bisa disewa dengan harga Rp25.000 per 20 menit.
Maka ya peluang bergabung dengan kubu Pak Prabowo.
Yang dianggap ya sudah misalkan impact-nya tadi kebakaran hutan lahan.
Sebagai negara tropis, Brasil berhasil masuk dalam daftar eksportir kedelai terbesar kedua di dunia.
Ada yang kembali ke lokasi wisata ini.
Jika tidak, maka potensi kecurangannya.
Cara penjualan dan pengemasan juga menjadi hal yang harus diperhitungkan.
Dan ada di ketinggian 75 meter dari permukaan laut.
Untuk setiap porsi menu makanan.
Tapi dari 49 tersebut hanya 3 penawar.
Karena kebetulan dekat rumah tuh ada atlet atletik, cuman dia lompat tinggi.
Apa? Apa karena lu berangkatnya dari futsal yang emang kolektif bertahan bareng, nyerang
Mengandung MSG dan gula yang tinggi.
Terutama di pusat-pusat perbelanjaan di ibu kota.
dua ribu satu september kan itu ya terakhir saya main di timnas ya
Ini fungsinya untuk pemanasan si kudanya sebelum kita tunggangi.
Nah, jika pada umumnya pusat perbelanjaan dikunjungi untuk berbelanja,
Memanfaatkan ikan segar hasil nelayan setempat, mereka pun mengolahnya menjadi camilan kerupuk yang gurih dan nikmat.
Gue selalu bilang hanya dua pemain yang bisa.
Mereka akan terus menerus membangun citra, juga membangun kreativitas, dan juga membangun kredibilitas pada dunia.
Pak Lurah. Belakangan saya tahu yang dimaksud Pak Lurah ternyata saya.
Bisa mematikan sih memang kalau ya, gitu.
Raka kan itu kan kalau kamu jadi pemain, kalau kamu baru masuk basket gitu.
Bukan dalam konteks tadi bagaimana keterlibatan di dalam menentukan soal-soal pencalonan calon presiden tadi.
Melalui Tanah Datar karena jalur putus Padang Bukit Tinggi hingga kini?
Karena mungkin selalu cerah begitu ya di sana.
Akan ada pemilik saham baru senilai 330 juta dolar yang merupakan isinya adalah para kreditur secara prorata.
Dalam konteks pelaporan LHKPN.
Tapi statement yang sama tidak keluar dari Cak Imin.
Terus nggak mudah terpasang, Mas.
Dan masing-masing adalah tiang keadilan.
Awal-awal masih habis itu nggak dipakai lagi sama Ten Hag.
Tadi udah, apa Kak Teddy udah ceritain.
Untuk pindah distrik gitu ya? Yang dua.
Itu di desa ini sampling ya Mbak.
Oktober lalu, Asosiasi Pertekstilan Indonesia atau API menyebut sebanyak 45.000 karyawan industri.
Jadi apa namanya, promo-promo yang sangat berlebihan hasil dari.
Kalau kamu mau ke Prancis bisa gitu.
Gue pindah ke Purnama, jadi gue turun setahun nih.
Kita rapatkan apa sih yang terjadi, kenapa, apa penyebabnya.
Baik secara kuantitas dan kualitas kekerasannya.
Dan ini juga sebenarnya dari pihak pengelola bandara dalam hal ini adalah.
Kita tentunya dari Komnas HAM konsisten untuk terus mendorong agar supaya Kejaksaan Agung ini.
Bagaimana cara memutuskan, bagaimana cara komunikasi.
Fast break banyak, itu mainnya cepet.
Tapi di satu sisi pasti ada efisiensi ya Pak ya.
Dulu kan saya dulu sampai dari umurnya 6 tahun sampai 13 tahun main tenis.
Lagi di Amerika gitu, aku diem aja.
Dan sekali-sekali direct football oke lah.
Yang namanya lembaga seperti itu kan non profit.
Istilahnya untuk mencari balak gitu ya, mencari kawan.
Ini coach, sebelum masuk ke obrolan kita untuk karirnya coach Ito.
Asal diketahui aja, Garuda ini dari mulai pandemi ini bukanlah perusahaan yang membiarkan diri terlena.
Nah, jika itu zaman dulu mungkin benar.
Perlindungan dan perlindungan pohon.
Nanam pohon yang banyak tuh penting juga.
Mengurangi penggunaan kendaraan berbasis fosil dan juga percepatan elektrifikasi kendaraan umum.
Jadi ya gue gak tau bakal ke mana.
Yang dulu seangkatan sama saya pas seleksi si Yuda.
More and more I become a mountain. I want more.
Terus kalau di Prancis emang mereka punya kayak, kalau di Amerika mereka punya NBA Academy.
Iya. Dengan adanya sosok dia tuh jadi orang-orang yang asalnya nggak tahu si A jadi tahu. Yang maksudnya mengukur bahwa Iya.
Bagaimana perekonomian bisa kemudian lebih baik secara nasional.
Ia hanya ingin mengungkapkan kedelai bukan komoditas samping yang tidak menguntungkan.
Juara inilah, juara turnamen kampung lah, kabupaten lah, apalah, kan keluar itu CV-nya semua.
Selamat pagi, siang, sore, malam, subuh, dini hari. Jumpa lagi dengan podcast Si Paling Sport, salah
I said, "Yeah. I play only four seasons."
Kan waktu itu kuliah beres.
Sudah jadi berapa persen.
Terus kita rekrut siapa? Williamson Situmorang.
Ya, sebenarnya terkait dengan polemik, saya pikir mungkin banyak yang membahas soal peningkatan harga tiket ya.
Hal ini dikarenakan konsep dine-in atau makan di tempat masih menjadi sumber pemasukan utama bagi sebagian besar pengusaha restoran dan kafe.
Tapi semuanya lancar, operasinya lancar.
Semakin tinggi kelembapan udara, respon tubuh manusia itu semakin sulit untuk berkeringat.
Sebenarnya tentu saja mengalami peningkatan gitu ya.
Dan bukan atau ya, dan saham senilai 330 juta dolar.
Baik yang datang dari pemerintah pusat, kementerian lembaga, unsur swasta, ya, yang banyak yang membantu, semuanya akan dipusatkan.
Itu menjadi buah simalakama ya Pak Reza ya.
Akhir 2015 PON.
Jadi bisa tinggal lebih banyak ke bagaimana mengedukasi masyarakat gitu.
Karena tidak diketahui nih identitas dari lukisan itu apakah asli atau benar.
Karena kita di Indonesia, kita ngerasain selalu, oh ini panas biasa.
Mereka itu tadi saya kira saya bilang kayak kena stroke tadi.
Ambil kelas ekstra kayak bahasa Jepang, bahasa Mandarin gitu.
Ini yang kita akan minta melakukan audit secara menyeluruh ya. Tentu di situ akan dibuka apa mengenai kontrak-kontrak yang dilakukan ya oleh kesekjenan.
Baik, doa kami, doa pemirsa di rumah tentu menyertai Anda, Sumatera Barat, dan juga Anda, Pak Eka.
Jadi tidak berlarut-larut dengan tergantung kepada apa yang disampaikan oleh kuasa hukum Ibu Pc atau Ibu Pc sendiri.
Suka jadi suzon orang-orang. Nah, makanya.
Karena ada isu dengan IBL.
Pilihan yang fine-fine aja, masuk akal dong ya.
Ini kan waktu kita memeriksa hakim dia diem aja.
Dan menurut saya masa inkubasinya 5 sampai 10 hari.
PP-nya ini ngaco lah kalau menurut saya, Mbak. Ini.
Mengatakan bahwa Prabowo Subianto dipoles supaya tidak tegang pada penampilan debat nanti malam gitu.
Ya mungkin kalau di level negara ya kita kembali lagi ke bagaimana biasanya kan salah satu daerah yang paling parah yang punya potensi kena risiko parah heat wave itu kan di kota ya.
Lalu pikir Joe Matip sama Joe Gomez itu pemain hebat apa? Ya kan?
Kalau lu masuk final, kan lu udah satu dari berapa puluh klub.
Sedangkan korban hilang masih dalam pencarian ada 151 orang.
Kategori film yang dilombakan terbagi menjadi dua.
Bubur ini untuk anak yang usia atau bayi 6 sampai 8 bulan.
Ya, ataupun dari institusi profesional.
Jadi harapannya itu supaya mereka jangan sekedar.
Biar hari ini 200 kilo kalau hari Minggu.
Kalau episode kemarin kita udah sama.
Jadi emang gue gak ada.
Bukan kita tangkap ya, artinya kita dapatkan.
Adapun fermentasi kedelai hingga menjadi tempe membutuhkan waktu sehari semalam.
Hari ini baru saja kami operasikan, Mbak Ayu gitu.
Ada hidangan lain yang masih sama-sama terbuat dari beras.
Bisa berdampak sejauh apa pada putusan MK sebelumnya?
Semenjak pandemi COVID ini sebenarnya kalau bicara sektor transportasi.
Oke, jadi paslon 3 Ganjar Mahfud sudah tiba di Istora Senayan.
Jadi pada saat terjadi heat wave gitu kan.
Jadinya shootingku jauh lebih bagus daripada dulu.
Goes untuk opsi ketiga.
Umi Halimah yang sudah berjualan selama 30 tahun.
Karena kan kalau masuk di Amerika masuk college itu kan mereka punya divisi 1, 2.
Tapi paling enggak kita dari hari ke hari itu melihat bahwa Cina itu sudah sangat memprogramkan dirinya menjadi.
Jadi akan beralih ke metode yang lebih konvensional.
lalu kami melakukan rekrutmen lokal lagi dari mandarika
Ngurusi perilaku para hakim.
Apa namanya, capres cawapresnya, katakanlah Cak Iminnya sendiri kalah.
Tidak juga untuk dapat jabatan lebih tinggi.
Padahal olahraga ini sama seperti jenis olahraga lain.
Untuk minumannya, Anda bisa mencoba berry fun cream yang saya pesan ini.
Ini memang kalau kita melihat ini suasana sudah cukup ramai begitu dari semua anak-anak muda pendukung dari timnas.
Keren ya. Nah, tujuan pertama saya adalah serodotan donat. Bermain di wahana yang memacu
Bisa mendiferensiasi kita dibandingkan para kompetitor.
Biasa. Jadi saya sudah meluncur di serodotan yang tingginya sekitar 8 meter dan panjangnya
Yang kita tentukan adalah pengiriman menu kudapan jam 9 di masing-masing kelurahan.
Lu sebagai lawan bukan kawan, kalau kawan kan di THP.
Tapi juga memiliki kualitas yang baik.
Pejabat yang punya kekayaan yang tidak wajar.
Ini bisa mengangkat nama SMK YPLP Perwira Purbalingga ya.
Terus kasih reasonnya kenapa.
Sebaliknya dari arah Cikampek menuju ke Jakarta.
Lalu siapa yang mengontrol dan mengawasi jalannya roda pemerintahan?
Misalnya bis ngerem mendadak kan kita nggak langsung jatuh ke depan, ada sekatnya gitu.
Menarik berbicara soal Toprak sendiri yang mungkin saja bisa memegang kunci juara begitu.
Artinya dari wawancara yang dilakukan CNN kan.
Bahkan dari trauma yang paling rumit sekalipun.
Sama aja gitu. Jadi kita juga kerja di rumah ya.
Misalnya saja RUU Perlindungan Pekerja Rumah Tangga itu juga masih belum selesai.
Kalau biasanya kan saya naik bis lain, bukan bis ini, itu juga masih belum ada sekatnya.
Jadi apa pun masalahnya, saya yakin aja pasti ada solusinya gitu. Karena
No, you gotta train. Oke.
Tapi memang kalau ngomongin kekeringan.
Dengan hasil tanam kedelai organik yang memuaskan, Jauhari meyakini
Iya, karena dia sakit kan, dia cari celah supaya guling-guling.
Jadi untuk bagi pemohon maupun dari negara juga itu sama-sama sangat diuntungkan gitu loh. Karena.
Perfilman. Selamat malam, salam sinema.
Ya, Pak Irfan, dengan ada tiga klasifikasi tadi, salah satu yang cukup panjang adalah untuk penyelesaian hutang selama 22 tahun terhadap sejumlah kreditor.
Wah, menarik banget sih. Lebih ini ya, lebih improve ya sekarang berarti Jul ya. Semoga.
Awalnya masih sepak bola. Nah, ngeliat Areza yang ke Amerika, nah di situ Vildan mulai tuh.
Kayaknya kalau setiap kayak si Fatih, Michael James gitu.
Karena harus membuktikan kepada rakyat.
Kemudian Pak Prabowo juga sudah punya modal dengan misalnya beliau terlibat aktif.
Jadi memang ya pada akhirnya intervensi yang kita lakukan untuk mengurangi dampak heat wave itu sendiri.
Cuman tetap aja masih ada gitu loh.
Ms Rudd tidak setuju dengan menteri mengenai hal ini.
Akhirnya gue dititipin ke Gemaria, dari situ mulai deh.
Adalah 9.882 balita.
Alam gaib itu nggak ada urusannya.
Guna mempercepat ya program penggunaan mobil listrik sebagai kendaraan dinas bagi para menteri dan juga pejabat.
Angkatan emas lah menurut gue waktu 2015.
Usaha rumahan ini awalnya hanya coba-coba untuk memanfaatkan ikan-ikan segar yang harganya.
Jadi mereka ternyata janjinya.
Ketenagakerjaan mengarahkan kepada perselisihan hak.
Karena masyarakat desa itu kan yang terdampak gitu loh.
Mbak Allegra, isu tentang perempuan ini dari periode ke periode selalu dibahas.
Kemudian Inggris sebenarnya memiliki stok informasi yang luar biasa semasa pendudukannya di India.
Sama pemerintah bilang kalau lo invest di sepak bola, gue subsidi perusahaan lo.
Ke daerah-daerah yang sekarang dengan dibatasinya bandara internasional.
Dari informasi yang coba kami teliti.
Bahwa di samping kami mendirikan.
Yang mengakibatkan penderitaan masyarakat dan memperberat laju ekonomi global.
Lembaga penegak kode etik.
Si claypot ini jenis bahan yang
Kita mau memastikan semua itu.
Apabila nanti memang tidak ditemukan tapi ternyata sudah meninggal dunia.
Indonesia terlalu besar jadi ekor Amerika Serikat.
Usaha pembuatan tempe di kampung ini sudah dilakukan secara turun-menurun.
Itu tidak bisa mencapai ke arah Jakarta.
Nah, saya juga akan mengajak Anda lagi Yuda untuk melihat lagi nih yang visual mudiknya paling terlihat.
Dia ITHB kalau gue dengernya sih kemarin kayak sehari sekali.
Transaksi itu banyak permasalahan, khususnya di iklan.
Saya masih nebeng dengan orang tua saya.
Yang saya belum tahu nih. Oke, masih belum ada keputusan coach ya berarti.
Makin ke sini makin ke sana, pandit bola yang makin digandrungi produk-produk asik. Segala kalangan.
Rancangan Undang-Undang Kesehatan resmi disahkan menjadi undang-undang setelah Ketua DPR Puan Maharani mengambil keputusan mayoritas 9 fraksi dalam rapat paripurna DPR Selasa siang.
Termasuk dalam bantuan kepada masyarakat.
Sebelum berdiri menjadi kabupaten sendiri.
Program ini menargetkan capaian produksi awal sebesar 15 ton.
Dari yang mulanya hanya jamu suguhan, kemudian berkembang menjadi jamu yang telah diekstrak.
Wida Subianto, Ganjar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Berlokasi di Jalan Pemuda nomor 3 Tipar, Kecamatan Citamiang.
Tapi memang perlu digarisbawahi.
Terlibat aktif dan juga beliau mendesain ya dari awal namanya misalnya ASEAN Ministerial Meeting.
SDG. Banyak negara di dunia yang memiliki bukti terbaik ataupun nilai plus plus plus dari SDG mereka.
Berikut laporan khas KBR, disusun Agus Lukman.
Berarti seharusnya dari awal para pengusaha bergerak di bidang startup.
Apa kabar, Coach? Aman. Akhirnya gue lihat lu dalam satu shot ya.
Tutorial-tutorial gratis begitu ya.
Ya, ini kan bukan pejabat negara.
Tak peduli tua ataupun muda, pria ataupun wanita.
Iya, Pak Wahid itu kita periksa khusus.
Di sejarah Indonesia ya.
Jawa Timur. Kita bakal seharian healing ya di sini. Nih nih nih ya. Kita awali sama healing dengan bakso.
Itu juga kita sudah punya rencana aksi nasionalnya.
Setelah mereka dirawat 8 hingga 12 tahun di Pusat Karantina dan Rehabilitasi Sibolangit,
Ya, kemudian kalau industri kami tumbuh begini.
MVP si Temi tuh harusnya.
Dan juga berhasil mengundang masuk investor-investor ke Jawa Tengah.
Nah, dari Partai Keadilan Sejahtera sendiri, perempuan ini nggak hanya ditempatkan memenuhi kuota itu.
Saya ada recordingnya pada waktu itu.
Misalnya putusan etik ini membatalkan putusan MK yang kemarin.
Atau pengguna jasa startup ini, Prof?
Jadi setiap tahun kita berbenah terus, kita berbenah terus, kita
Tapi kita kira, oh ini panasnya biasa aja gitu.
Karena dekat itu bisa secara.
Ya bisa jadi Aniesnya apa namanya tidak tengok kanan, tidak tengok kiri.
Kemungkinan untuk korupsi itu.
Udah nomor satu udah pasti lah.
Dulu sempet ngefans sama lu dan.
Yang keempat adalah kota layak huni dan ketahanan kota.
Bahwa yang pesertanya itu.
Namanya ya, kemanusiaan. Kemanusiaan lah, hak-hak segala macam.
Untuk memborong 5 unit kaveling tanah.
Itu bahasa Prancis, tapi singkatnya SMA Prancis Bali.
Ah, basket tuh buat olahraga orang berada segala macem.
Sepertinya rezim juga akan mengkonsolidasi kekuasaan sehingga meniadakan oposisi.
Salah satunya dengan fenomena NFT atau non fungible token.
Video, gambar-gambar di sana memang secara jumlah cukup banyak dan ini kapasitasnya harus ditingkatkan.
Malam, teman-teman Abbas Talk. You are listening to Abbas Talk Season 2. Yoi. This is your host,
We went out, we have lunch. Oke. I kind of give him.
Nah, tapi 2017 pertengahan.
Ya, ada sejumlah target sampai dengan 2030.
Bisa kok memesan setengah porsi dengan harga Rp15.000 saja.
Salah satunya kalau di agriculture kita bisa menciptakan bibit yang tanamannya itu lebih tahan terhadap kering dan panas.
Dirasakan cukup mampu begitu ya untuk bisa melihat peta konstelasi, baru kemudian PDIP menentukan langkahnya dengan pasti.
Ya kayak gitu, gue rasa kayak gitu-gitu rasanya.
Tapi si Firdan tuh agak kesel, kenapa?
Salah satu pembeli apartemen di Meikarta, Michael Chua, menginvestasikan uang lebih dari 1 miliar rupiah.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.
Terus komentar orang-orang, kok manjur ya?
Yeti mengajukan restrukturisasi ke bank.
Jadi itu kayak semacam bubur kari gitu lah, warnanya kuning gitu.
Mereka yang dianggap etiknya tidak lagi sesuai dengan garis Polri ya maka harus turun di stasiun terdekat kan gitu.
Karena tenaga inspektorat itu.
Landasan kebijakannya adalah reformasi untuk memberikan akses yang lebih luas terhadap subsidi kepada ratusan ribu keluarga.
Kita kasih reward, tepuk-tepuk.
Kedai ini. Enak sih.
Sirkuit, safety area, curbs yang baru, runoff yang baru.
Jadi plain memang rasanya gitu.
Vasilich mengatakan sistem limbik otak, khususnya amigdala.
Jadi memang kalau kita lihat dalam konteks polusi budaya ini, walaupun mungkin secara media kita lihat lebih banyak di ruang media.
Foto dulu biar gak panik.
Ya, ini resep turun-temurun mulai dari nenek sampai sekarang ini.
Saya butuh penanganan yang secepatnya kan begitu.
Memang kita kan mengalami kenaikan suhu udara ya.
Tetap percaya bahwa Garuda akan tetap terbang tinggi.
Itu yang perlu kita soroti sih sebetulnya.
Udah ngapain lu, udah belajar aja gitu.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Fabi. Bagaimana kabar Anda di Cape Town?

Kita bekerja seperti biasa.
Bilang kayak gitu. Saya juga mengguru ke sana gitu, ke orang tua mereka gitu.
Benar tuh. Belum pernah jadi MVP dia, kasihan. Oh iya.
Tidak akan lagi memproduksi mesin internal combustion.
Lu udah setahap istilahnya udah sampai seleksi ke Persib ya.
Kalung tapi berbentuk kayak kipas gitu.
Katrina akan bermain di Srikandi nanti.
Saya melatih di level SMP. Oke.
49 perusahaan. Tapi yang melakukan penawaran.
Halo Sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi rangkuman selama tahun 2000.
Selama saya di DPR ini, saya lihat memang sebaiknya pengadaan rumah dinas pemeliharaan itu diserahkan ke Seknek.
Kita juga sempat kalah dengan tim-tim bawah gitu ya.
Nah, sedangkan di blockchain ini semua terdaftar kan.
Baik, baik. Ini yang terakhir Bang Abed, karena waktu kita sempit sekali.
Demi adanya kontrol terhadap kekuasaan.
Ya, urgensinya yang paling penting adalah preservasi ya.
Kemudian aku biarin aja.
Tapi sih buku tahun itu pas udah mulai pertama kali saya rasain banget sakitnya itu tahun 95 kalau nggak salah.
Silahkan masing-masing mengevaluasi.
Di kampung itu kita memang terkenal dengan tinggi-tinggi gitu.
Karena mungkin sekitar 13 menit lagi debat Capres akan dimulai begitu ya di Istora Senayan.
Bagi publik untuk dapat membaca.
Dewek kudu siap mati utawa ditinggal mati.
Apalagi tadi ya, tuntutan kita sekarang dengan produktivitas kita yang semakin tinggi.
Mau lihat IBL-nya gimana levelnya.
Weh, kan gue dilatih doang. Belum dimainin itu. Oh. Latihan, latihan aja. Belum tanding, latihan doang itu.
Jadi tidak lebih berbahaya dari COVID kalau.
Tapi saya akan ajak Pak Reza dan juga pemirsa untuk melihat kesiapan venue lokasi debat Capres ya.
Dari liga mahasiswa, dari tarkam, dari ini, dari itu.
Bapak, saya melihat ini.
Nasi Madura Haja Ian yang berada di Jalan Samudra Surabaya ini telah eksis sejak tahun 19.
Pertumbuhannya negatif 90%.
Sampai jumpa di Weekend Getaway selanjutnya. See ya! Naufal Zakwan, Wahyu Ramadan.
Dan tiga tawaran ini 97% kreditur menyetujui.
Jika traffic penumpangnya tidak sepadan.
Ini bisa dikatakan bisa duduk santai begitu.
Buka mulai pukul 7 pagi sampai 9 malam.
Jadi saya sebagian besar pembalap sudah ada di Indonesia.
Di beberapa tempat, kue gandos dikenal dengan sejumlah nama.
Dan mereka rata-rata seharusnya dari awal sudah aware akan adanya.
Kemudian kita juga harus berani berdialog dengan pemerintah Myanmar.
Alasan ketiga adalah memang nggak nyaman hidup di wilayah konflik tersebut.
Pengaturan mengenai THR sebenarnya diatur dalam Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2020.
Itu teammate teammate saya zaman dulu itu.
Kalau dia nggak setuju, kalau dia merasa dirinya benar.
Perhelatan digelar selama sebulan penuh sejak 6 Agustus hingga 3 September.
Kita baru lakuin di Jakarta aja.
training me the following week for about 2 weeks. I think it's about
Toh dia masih ada 2020. Bener juga, bener gak sih?
Kenapa nggak dibudidayakan aja? Ya.
Karena itu menurut saya itu yang seharusnya dibuat oleh tim gitu loh.
And they quick. Sepak bola kan lebih kecil.
Jika makanan bergizi akan berdampak baik untuk kesehatan.
Tampaknya paslon Anies dan juga Muhaimin masih dalam perjalanan menuju ke Istora Senayan ya.
Jika takut untuk meluncur sendiri, tinggal ajak teman saja untuk meluncur bersama. Tapi satu donat tetap hanya untuk satu orang ya.
Ya, tadi saya juga sempat memaparkan, Ibu juga sempat mengatakan adanya konsep hub dan spoke ini.
Menarik untuk dipikirkan dan digeluti lah gitu.
Ke saya kayak bukan ini banget.
Kami sebenarnya sudah lengkap.
Meskipun demikian gitu, memang masih ada catatan Mbak Ayu terkait dengan representasi perempuan hari ini.
Pesan yang ingin kami sampaikan kepada masyarakat umum tentang pentingnya kita menjaga hutan.
Dan memberi pengertian kepada masyarakat.
Tadi sempat disinggung juga kan.
Baik tua, muda, dan anak-anak.
Datang itu akan ada.
Itu yang mengurusi tentang.
Yang kedua kita bisa juga punya dapat temuan.
Kalau kita berkaca ya ke diplomasi yang dilakukan mungkin oleh negara-negara tetangga seperti Malaysia, Brunei Darussalam gitu yang tergabung dalam ASEAN.
Nah, ada nggak sih hubungannya perubahan iklim sama tadi?
Jadi dulu di era Mojopahit, bahkan di era Mojopahit itu sudah ada yang ditugaskan menjadi kepala Syahbandar.
Gue boleh di tahun ketiga keluar dengan 60 juta.
Ternyata masyarakat di sana punya kerinduan yang luar biasa.
Seperti apa yang telah diamanahkan oleh para pendiri bangsa ini.
Masyarakat Aceh bukan masyarakat yang paling kaya di Pulau Sumatera.
Udah jutaan loh keluar dari sana ke wilayah Eropa Barat.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Revolusi Riza.
Saya udah tidur kan bangun gitu jam 4 o'clock.
Yang umum yang orang main basket gitu kan ya.
Dr. Mari, ini dari informasi yang kami dapatkan juga kabarnya ada pemutusan kontrak dengan salah satu vendor.
Di Eropa dia medali emas.
Karena kalau kita lihat tadi dari Bang Abed sudah menjelaskan bahwa.
Dan publik juga ingin mendapatkan keuntungan.
Jadi kita menawarkan pensiun dini dan ini sudah diambil oleh berapa ribu karyawan.
Kayak umur 16 mungkin udah baru mulai waktu itu ya.
Kalau kita lihat kendaraan konvensional untuk mobil ya, itu punya banyak pilihan jenisnya.
Mereka datang ke Indonesia dengan harapan transit dulu di Indonesia.
Berarti itu coach kalau misalnya posisinya waktu itu istri nggak pindah ke sana, mungkin coach itu menyamai prestasi Soeharto ya. 37 tahun kayaknya nanganin SM ya.
Atau sambal goreng tempe yang seperti saya diikuti, kemudian sering soun, sering tempe dan sebagainya.
Seingat saya kita rekrut Arki gitu di tahun 2012 itu. Iya, benar, benar.
Kondisi harga kedelai impor naik tinggi ini gimana untuk pengrajin?
Soalnya biasanya kalau saya ngelihat yang depan itu kayak lebih takut juga.
Ternyata gue banyak tingkah.
Eksekutif Produser CNN Indonesia, Mira Syam.
Jadi saya sudah memperbaiki sejarah bahwa Purbalingga itu mereka Ngabehi Dipayuda III itu adalah.
Dalam mengeksekusi pengaduan yang masuk.
Biasanya masyarakat Indonesia akan membawa makanan ya, yang mereka masak sendiri di rumah, nanti kita bisa makan bersama-sama.
Seharga 185 juta rupiah secara tunai.
Seni Hadrah Isyari didirikan dalam rangka memberikan wadah.
Udah gitu kepala sekolahnya kita waktu itu juga Pak Didi namanya ya.
Bagi pemilih yang alamat domisilinya berbeda dengan alamat di KTP, pemilih harus melakukan pindah memilih dengan melakukan sejumlah prosedur.
Nah, kalau mereka kemudian mendapatkan fasilitas,
Pas latihan pertama SMA, disuruh jongkok.
Sajian ini memang ditujukan untuk menu sarapan.
Ya saya harus tetap kuat gitu. Gimana caranya biar bawa tim itu teh.
Bagi salah satu pemilik kedai kopi di Jakarta, anak muda tidak hanya mengambil peran saja, tapi harus peka terhadap peluang agar bisnis ini bertahan.
Kalau awalnya sih hanya tahu kalau YouTube itu bahwa menghasilkan uang, katanya begitu.
Apa namanya juga dengan sekolahnya mereka gitu kan.
Apakah hal-hal tersebut kemudian sudah disampaikan kembali di Bogor saat ini?
Sesuai dengan pilihan di menu.
Kemudian sore harinya ia diberikan mandat ataupun restu oleh Presiden Joko Widodo.
Jadi ini sebuah proses yang berketerusan.
Nanti setelah selesai dengan dana.
Public Relations PT Kereta Api Indonesia Joni Martinus.
Kesekjenan. Itu dulu yang mesti digarisbawahi.
Itu pelatih klub atau sekolah di smp 1 itu coach?

Kan banyak yang gitu kan pemain basket zaman dulu.
Tapi ya itu nggak tahan, tahun 2015 saya dipanggil lagi sama Pak Anggito Abimanyu.
Karena memang mungkin selama ini mungkin sebagian warga ada kebanggaan kalau bandara mereka bandara internasional.
Tengah-tengah kita, di lingkungan kita masih banyak persoalan yang memang masih harus disorot.
Satu porsi sop seharga Rp55.000.
Tahun mereka ya mendekam di Oslo, di kota-kota yang lain.
Proses memasak dan menyajikan makanan dengan peralatan berbahan tanah liat sebetulnya sudah ada di Indonesia sejak tahun.
Kedua, orang-orang yang bergerak di institusi LP Tranasa.
Setelah dipotong komisi, denda keterlambatan.
Pemda, Kementerian Parekraf, itu saya rasa kita harus berkolaborasi untuk memikirkan hal tersebut.
Ya, dan dari hasil penyidikan Satuan Reskrim Polresta Magelang ditemukan adanya motif baru terkait kasus pembunuhan anak racuni keluarganya.
Jadi tidak bisa hanya anaknya.
Dan sebagai institusi checks and balances lah.
Itu artinya Pak Jamin dalam kasus PC ini baru panggilan pertama Ibu PC ya sebagai tersangka begitu ya Pak Jamin?
Bukannya ingin menormalisasi lilitan utang.
Kita akan coba meminta kepada pihak.
Tidak, karena justru kita ini mengkondisikan agar mereka itu.
Gimana? Udah denger ini? Ayo.
Bata, bata, bada, bada.
Tapi kalau kita seandainya melihat lebih dalam.
Jadi mereka akan mengupayakan agar kerjasama tersebut ya kokoh dan semua items itu dilakoni.
Bahkan dengan berbagai varian rasa.
Mulai dari jam 10 pagi tadi sampai dengan jam 2 siang tadi gitu ya, jam 14.
Berkembang ke Asia, apalagi ke Indonesia, itu sekitar tahun 1500-an.
Jadi kalau yang untuk vaksin mungkin satu mejanya bisa berempat, bisa selamanya buka masker.
Dan pemilik dana itu sangat kuat sekali pengaruhnya.
Ikatan Bidan Indonesia, dan Ikatan Apoteker Indonesia.
Niatnya itu udah lebih baik daripada Cina.
Pertama dari teman-teman yang sudah sukses ya.
Dan itu kan untuk menurut saya itu untuk bagus sekali untuk Indonesia ke depannya.
Bersama, baru kemudian dieksekusi.
Saya sepak bola juga cepat gitu ya.
Itu, aduh, itu kayaknya kemungkinannya itu 1 banding 1 juta kayaknya.
Dan saya juga sudah berminat di FKUI sejak kecil.
Even though they know that their family budget depends.
Bocah tua nakal Kelly sekarang, aduh, gue tuh udah ngeliat lu udah pada ngilu tuh.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Jawa Timur.
Seharga hampir 300 juta rupiah.
Membantu anak-anak mengatasi trauma mereka.
Nah, dan berarti secara nggak langsung di basket itu kakak lu sendiri si Areza berarti salah satu role model lu ya, secara nggak langsung.
Apalagi ini akan ada pemilu Taiwan ya.
Jawabannya sebentar lagi kita akan kembali.
Kami petakan dari data yang ada di lapangan.
Para pengusaha jamu mengatakan berani berinovasi adalah kuncinya.
Yang kedua terkait dengan kompetisi.
Dengan mempertimbangkan suara mayoritas dalam pengambilan keputusan tingkat 2.
Program ini hingga awal November 2023 telah menyelamatkan 457 orang utan.
Tapi selebihnya tidak ada yang menjadi hambatan.
Olahan dengan aneka rempah ini pun membutuhkan waktu memasak daging hingga 3 jam.
Sebagian besar masyarakatnya bermata pencaharian sebagai petani.
Yang menyajikan menu-menu makanan Indonesia.
I'm like more and more become mountain.
Mereka belajar apa pun di lingkungan mereka.
Atas nama aspirasi, ya, pendapat rasa keadilan yang tumbuh dalam masyarakat.
Feel, gimana sih istilahnya? Kalau
Dan lu juga, bohong aja lu pernah lihat mereka main.
Dia kan bertenggang waktu orangnya.
Dan Pak Presiden kan kalau kita lihat di dalam proses perjalanan selalu menekankan tentang.
Menurut ICW ini sesuai prosedur atau justru
Di mana masa kemarau itu jauh lebih panjang.
Sendiri ataupun orang tua bersama dengan anak, jika kualitas hubungan mereka baik, bisa bicara satu sama lain, maka sebetulnya kesejahteraan psikologis dari lansia tetap bisa terjaga.
Itu pasti ada dua sumber protein hewani yang berbeda.
Dari pertama mulai menentukan tema.
Di Belanda, gue umur 12 sudah ikut SSB.
Dari hanya beranggotakan 4 orang.
Ya, jadi kalau dari sisi efisiensi, orang kan selalu kemudian mencoba mengarahkan.
Kreditnya ini untuk ke mana aja nih.
Kegiatan yang berlangsung di alun-alun Kota Parepare, Sulawesi Selatan ini cukup menyita perhatian.
Gue punya harapan besar soal itu gitu.
Tentu ada juga pengaruh civil society, kekuatan-kekuatan masyarakat, media dan sebagainya itu akan menentukan.
Jadi kita bisa anggap bahwa ini mereka, kita bisa laksanakan ini secara penuh.
Ini perlu kami sampaikan.
Mereka shifting ke Big Five ini cukup cepat saya kira.
Ya, berarti dan ini nyambung juga nih, maksudnya sebelum lo diliput sama si Rocky Padilla sama Koroki.
Digital competition itu lebih cenderung monopolistik atau kalau enggak oligopolistik.
Awalnya hanya 7 hingga 13% populasi wanita di dunia.
Ditambahkan jando ke bacangnya.
Di hadapan petugas, tersangka mengaku nekat meracuni keluarganya karena merasa iri dan sakit hati lantaran kedua orang tuanya lebih memperhatikan kakak kandungnya dibandingkan tersangka.
Oke, itu dapat info dari mana bisa ngasilin uang?
Jamu dipercaya juga dapat menyembuhkan beberapa penyakit tertentu.
Secara dominan lebih karena faktor karakter.
Misalnya soal stunting dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi kalau hanya mengandalkan gegap gempita dari top line.
Mengajukan izin prinsip ke DPMPTSP atau Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu sebanyak dua kali.
Jadi itu yang harus dilakukan.
Di mana Gerindranya tidak unggul, tidak menang.
Resep yang digunakan turun-temurun dari Madura.
Sebenarnya ada hubungannya nggak sih? Kan katanya tahun kemarin tuh tahun terpanas.
Iya benar kan? Benar dong, benar.
Dan tanpa disadari kebiasaan pengaturan keuangan yang tidak baik bisa membuat seseorang terlilit utang dari kartu kredit, pinjaman online, sampai ke lembaga non-resmi.
Coba lu tetap main bola dan siapa tau dapet artis juga kan kayak Gian Zola tuh.
Adrian Pen tuh sempet di ncaa bukan sih?
Nah, tadi kan ke manusianya. Manusia.
Sejumlah anggota Polsek Sukra Indramayu membubarkan para penyapu uang lantaran membahayakan lalu lintas serta keselamatan diri.
Pasti mempunyai nilai-nilai seperti saya katakan tadi.
Agar bottom line dan kesehatan startup ini menjadi lebih diperhatikan.
Khusus pembalap jadi persepsinya beda.
Belum pernah mencapai 9 kilo.
Terus udah dia pernah jelasin.
Itu sebenarnya tidak cukup banyak.
Nah, ini kan menunjukkan bahwa memang di dalam konteks ini memang pencalonan itu.
Nggak tahu juga sih mereka caranya gimana. Mm-mm.
Iya, kalau dia bagus bisa dipakai terus.
Kan jarang ya orang-orang kayak si Koriki ya, pelatih bukan Koroki.
Menurut epidemiolog UI Tri Yunis Miko Wahyono,
Saat SMP, ia pun lulus hanya 2 tahun karena mengikuti program akselerasi.
Hanya PKS saja gitu ya yang memenuhi 30% di setiap daerah pemilihan.
Beragam varian pun dikreasikan mulai dari rengginang terasi, ikan bawang, hingga cumi-cumi.
Terus dia juga menyediakan shade.
Mbah Darsan dan teman-teman ditahan selama 7 tahun tanpa proses pengadilan.
Faktor yang menyebabkan situasi ini antara lain kemarau panjang,
Soalnya kan tim gue kan dibantai terus kan.
Langsung atur perencanaan keuangan Anda.
Jadi enak aja lihat hijau-hijauan terus air.
Apakah itu hanya datanya segitu atau nanti ada bertambah?
Pertanyaan pembuka dari rekan-rekan media yang bertugas di sana.
Yang disalurkan ke Direktorat Jenderal Tanaman Pangan Kementerian Pertanian.
Sepupu-sepupu saya itu kan, itu memang tinggi-tinggi. Ya, tapi memang saya.
Mengharapkan ada pihak atau perwakilan.
Kalau masalah internal itu, ini kan masalah lebih luas dari sekedar Pak putusan.

Nilai ekonomi yang sebetulnya berkurang ya.
Terkait dengan ini sebetulnya kita bicara dua hal besar gitu ya.
Tapi China kan punya cara berpikir yang lain, menggabungkan nine dash line tersebut dengan international law.
Satu porsinya saja berukuran jumbo loh, belum lagi cabai yang begitu banyak.
Apakah ini merupakan salah satu pertimbangan utama?
Kemudian nanti ada penyesuaian bahkan ke working hours-nya mereka kayak gitu.
Mulai dari 50 ribu sampai 1,5 juta rupiah.
Kepemimpinan Indonesia dalam kancah global.
Kali mendorong terjadinya kekerasan pada anak.
Nyari-nyari alasan, ya biasalah itu.
Gali lubang, tutup lubang, ini menuntaskan utang dengan kemudian meminjam utang di sumber yang lain.
Bukan oleh perhitungan untuk mendapatkan revenue dan keuntungan.
Dan pemasangan audio untuk nanti menuju ke arena utama atau panggung debat Capres.
Gara-gara memang saya udah gak nyaman dengan pinggang saya.
Karena duit sudah makin langka karena inflasi tinggi.
Populasi kendaraan bermotor itu sampai 100, roda 2 itu 160 juta, lalu untuk mobil kira-kira 18 juta.
Posko ini bertujuan untuk memfasilitasi para buruh dan pekerja yang mengalami permasalahan terkait hak tunjangan hari raya atau THR.
Dan sedikit untuk produsen tahu dan tempe.
Sekolah aja seperti kakaknya.
Karena begini, kalau orang mau ditahan itu, dia terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian dari banyaknya media juga katanya youtuber itu dapat duit gitu.
Sosok perempuan yang berteriak tersebut merupakan orang tua teman David.
Berapa game terakhir sebelum pandemi tuh.
Itu artinya lebih dari 80% peningkatannya dibandingkan dengan hari normal.
Bagian mana sih? Semuanya, dari masuk aja udah loncat. Aduh.
Tapi mayoritas menjadi suatu problem di Dapil Jabar 7.
Namun kami mencatat untuk di gerbang tol Cikampek Utama sendiri gitu ya.
Banyaknya hasil kerajinan tangan yang dijual menunjukkan bahwa hasil karya ini bisa menghasilkan cuan.
Seiring dengan makin menggeliatnya perekonomian, emiten jumbo pun
Terima kasih Mas Imam Topen sudah sharing dengan kami di CNN Indonesia Creative malam hari ini.
Saya nanti akan mengajak Anda secara langsung untuk melihat bagaimana situasi arus lalu lintas atau situasi kepadatan di rest area.
Jadi mobil listrik itu adalah sesuatu yang memang pasti terjadi.
Menargetkan daerah pinggiran kota yang kaya di kota-kota besar.
Mudah-mudahan sukses terus.
Yang kedua, dalam jangka menengah, konsisten melaksanakan kebijakan.
Dan tentunya yang terakhir ada grandstand yang area.
Ini masih belum seberapa ya. Lihat ini, ada teman-temannya banyak banget. Mulai dari sumsum.
Dulu pas lagi SMP pertama kali kenal basket.
Dan untuk itu dapat dimengerti kalau Amerika Serikat mengharapkan adanya freedom of navigation.
Baik, saya ingin ke Mbak Allegra.
Monggo sebebas-bebasnya, yang penting tidak melanggar syariat.
Ia adalah generasi kedua yang meneruskan usaha orang tuanya.
Ketika bicara soal pencalonan secara akumulasi kita kan sudah mencapai gitu ya 37% secara akumulasi.
Geliat moda angkutan umum di ibu kota ini kian berkembang.
Yang terbaik aja jelek mainnya. Asumsi dia main musim ini baik.
Ada lagi nggak, Kak Yudis, yang best practice atau contoh yang sukses di tempat lain?
Awal pengenalan berkuda dibagi setidaknya menjadi tiga.
Kan dua-duanya itu intens banget ya.
Lagi-lagi kan kalau kita pada prinsip media ini kita semua ya menghormati proses hukum yang sedang berlaku.
Persen ini yang bisa mewakili suara perempuan.
Karena sekarang mungkin banyak yang curhat gitu ya di timeline.
Banyaknya kasus penipuan yang dilakukan oleh pengembang nakal.
Ini hal-hal juga yang sebenarnya menjadi mayoritas.
Artinya dalam konteks ini kalau memang itu benar terjadi.
Dari itu tahun depan ya aku fokus kesalahanku apa. Free throw. Yang paling parah itu free throw.
Ya, Mevri, memang belum ada keterangan resmi.
Tetap saja masyarakat tuh sibuk.
Di Montpellier itu lu kayak bentuknya gor gitu, ada lapangan bola atau gimana?
Terus juga mungkin pakai masker juga biar lebih adem juga.
Berarti memang benar-benar maksimal dari kedatangan mancanegara wisatawan ini tidak begitu dicapai ya Bu ya.
Gue pun juga mau menang, mau juara semua kiri kanan.
Akhirnya outputnya kan akan terlihat gitu kan, mereka akan lebih berprestasi kebanyakan yang punya tempat yang memadai kan gitu.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan,
Apakah penting perlu pemahaman?
Jadi kemungkinan juga walaupun lansia ada di rumah, tapi komunikasi tidak berjalan dengan baik.
Terutama pada penegakan hukum dan hak asasi manusia.
School. Oke. Everything, man.
Tersangka juga merasa iri dan sakit hati karena kedua orang tuanya lebih memperhatikan kakak kandungnya.
Impactnya ya segitu besar ya.
Dari nutrisi yang dikonsumsi.
Nggak pernah ngobrol, nggak pernah ada diskusi.
Mason Mount bisa jadi box to box, bisa bermain dengan dua attacking midfield, satu DM Casemiro, bisa juga.
Ya itu tergantung dari kita masing-masing.
Bukan saya anti kritik, Bapak.
Kemudian rumah yang rusak sedang sejumlah 2.071 unit.
Ya, mereka ya cukup banyak yang pulang.
Baik, jadi masyarakat juga diharapkan tetap update ya untuk situasi atau rekayasa lalu lintas yang diterapkan.
Tetapi tidak sepenting momen hari ini.
Pak Erick Thohir mempercayakan semua ke coach Ito.
Sehingga pemasukan dari Dayeuhluhur.
Ya pada dasarnya sebenarnya sudah 4 tahun terakhir ini memang tidak terfungsikan lagi gitu.
Kita anak-anak muda punya karya yang kami pikir penting untuk bisa jadi tontonan masyarakat.
Jam 9 kelar, makan segala macem, jam 10.
Tapi kalau nggak salah, itu masih consider Denpasar.
Karena kita juga belum mengetahui bersama bagaimana proses pemeriksaan atau mungkin kondisi kesehatan.
Sebagai anak pertama dari dua bersaudara.
Sama sekali tidak ada otoritas yang mengatur mengenai itu.
Kita buka di tengah, oh kok nggak buka di barat, kayak gitu.
Lembaga Pemantau Transparansi Dana Desa.
Sejarah yang terjaga pun menjadi aset berharga dan berkah hingga saat ini. Wida Subianto, Heru Dwi Sudarmanto, Gresik, Jawa Timur.
Ataukah memang ada di jalur oposisi.
Oke, baik. Terima kasih Mas Andi.
Jadi kalau sah kenapa tidak?
Makanya yang kita tahu mungkin setiap pagi kita lihat di berita kan.
Kita tahu JDID kan late comer.
Biaya-biaya dan juga pajak.
Bahkan nanti 2024 usianya udah 70 tahun.
Terus tidak ada pertumbuhan industri sehingga tidak bisa berwirausaha maupun lapangan-lapangan pekerjaan baru.
Jadi ini kita adalah satu bagian bersama.
Sesuai Peraturan Menteri Hukum dan HAM RI Nomor 18 Tahun 2022.
Sementara untuk kondisi bus, pelanggan pun disarankan melihat kelayakan armada yang akan disewa.
Kalau nggak ketemu bosnya Hang Tuah juga mungkin.
Pak Hasto begitu ya, mengatakan bahwa siap untuk oposisi.
Apa apa juga gitu. Jadi gue udah sadar.
Belum pernah kita wawancara orang yang.
Dan kita juga sudah melakukan koordinasi lintas sektoral.
Tetapi tidak bisa dipenuhi oleh vendor ini.
Udah diterima di salah satu tim basket di Eropa gitu kan.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Justru di Ramadan itu kegiatannya semua terpusat di masjid.
Daerah kabupaten kan daerah yang tidak boleh diambil pajaknya kan.
Menerima situasi-situasi atau pandangan-pandangan yang dimiliki oleh lansia yang tinggal bersama kita.
Di bawah 50. Jadi dia udah improve kan.
Seorang NFT IP developer.
Ya, entah itu dari pay later, entah itu dari kartu kredit atau pinjaman lainnya.
Yang kedua adalah periodenya.
Dan tadi saya juga belum melihat begitu.
Kita bakal ngebahas banyak sekali hal tentang
Sebetulnya ini adalah saling memanfaatkan dan saling menikmati.
Itu 70 sampai 75 meter. Keren. Satu donat raksasa ini bisa digunakan untuk satu orang dewasa dan satu anak-anak.
Internasional Unpad ya. Pak Reza, tadi sebelum break saya juga sudah tanya.
Sekarang orang kalau kampus ngelihatnya ITHB UPH sosoknya ITHB Firdan Yuda.
Tetapi soal instrumen implementasinya ini juga perlu diperkuat lagi gitu.
Hingga Jumat 17 Februari 2023, pihaknya belum pernah memperoleh pengajuan pertelaan atau keterangan perincian untuk Meikarta.
Dan juga kalau kita lihat rencana umum penyediaan tenaga listrik yang juga merencanakan untuk membangun 10,7 gigawatt ya.
Yang bisa memberikan banyak manfaat kepada warga yang membutuhkan.
Kemudian setelah masuk dari APBDes itu boleh digunakan sebagian untuk tambahan tunjangan bagi kepala desa dan perangkat desa.
Sejatinya tadi kubu yang kalah gitu ya, atau capres-cawapres yang kalah.
Pengungsi ini betul-betul seirama dan semuanya tidak sendiri-sendiri.
Apa ya, kalau misalnya mau main basket tuh
Sehingga jangan kaget jika Anda melihat jamu tampil dengan beragam warna dan rasa.
Oke, tampaknya ada beberapa wartawan yang mengajukan pertanyaan.
Tapi ada juga yang sudah mengingatkan tapi tidak efektif.
Kaprodi Manajemen Industri Catering Universitas Pendidikan Indonesia menyebut.
As well. This policy will help families.
Seperti Yeti dan Sukamto ketika berkunjung ke lokasi proyek.
Saya biasanya kalau di angkringan bisa makan lebih dari satu porsi.
Dengan situasi arus lalu lintas yang sudah mulai padat.
Dan informasi nilai gizi.
Orang-orang di dalamnya mulai dari Prabowo Subianto, Muhaimin Iskandar merupakan teman di koalisi ataupun di pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Dengan luas tanah 60 hingga 96 meter persegi.
Ya, gampang banget. Tinggal kalau lu setuju dengan statement kita, lu tinggal jawab setuju dengan alasannya. Kalau nggak setuju, sama gitu ya.
Berhasil tembus ke semifinal.
Nilai kontrak itu di 1,3 ya Pak.
Kemudian mengenai waktu pengisian ya.
Sehingga tuduhan atau apa namanya tadi Rifana sempat menyebut ya.
Jadi praktek-praktek terbaik selalu dibandingkan dengan yang mereka lihat di negara negara besar tersebut.
Akhirnya gue sadar sama kekurangan gue. Ya.
Bagaimana dengan kondisi saat ini, Prof?
Di dalam revisi yang ketiga ini,
Tidak ada butiran-butiran kerikil yang terlepas.
Ya, saya kira akan kembali ke metode yang lebih konvensional.
Kemudian 20% untuk penutupan kredit atau membayar utang.
Tiga itu di H-3, kali ini bergeser di H-4 dengan tingkat puncak arus mudiknya yang turun.
Diajak latihan sama dia.
Lu dulu gimana drillnya lu, latihannya?
Tapi ya kalau masih muda 22 tahun artinya dia butuh waktu.
Tidak ingin ada foto-foto beliau ada di mana-mana.
Atau kita sudah tahu masalahnya di mana.
Dapat menyebar ke organ tubuh lainnya.
Sehingga memang strategi injury time ini diharapkan mampu melihat peta konstelasi politik tertentu, baru kemudian menentukan siapa sosok yang sekiranya pantas dengan akseptabilitas dan juga elektoral yang baik di mata masyarakat.
Sedang dilakukan. Oke, tahan dulu.
Nanti bagaimana keabsahan PKPU?
Idealnya ada sekat atau pembatas antara pengemudi dan penumpang dalam bus.
Jadi artinya membaca putusan itu.
Atau agar hal yang bertabrakan itu dikaji kembali begitu.
Baik itu di surat edaran menteri ataupun di Permenaker.
Biasanya ya gimana mood-moodan sih.
Jadi artinya memang ini yang bisa dikontrol, diatur oleh lembaga.
Kayak timbulnya benjolan di sebelah kanan atau sebelah kiri.
Karena prinsipnya si vis pacem para bellum.
Nah, itu tugas gue untuk menginfluence, mengajarkan mereka.
Jadi kalau dimasukin adonan pudak yang panas-panas nggak bocor, bocor, bocor.
Itu selevel Garnacho dicadangin terus sama nyaris nggak main kan?
Apa sih sebenarnya yang terjadi sehingga membuat e-commerce ini akhirnya menyerah begitu saja?
Seri, seri. Ada 5 seri kan? Seri.
Januari ini akan menentukan siapa yang akan terpilih menjadi pemimpin Taiwan.
Jadi tidak perlu khawatir untuk bermain bersama si kecil.
Salah satu tantangan terbesarnya adalah membantu orang tua mengetahui kapan anak mereka mengalami kesulitan dan membutuhkan bantuan.
Hanya sebagian kecil dari 25 hektar itu yang sudah di cut and fill.
Ya, tapi emang bener dari sebelum mulai latihan privat udah ditanya sama Mon.
Tapi dia juga dulu main basket.
Dan karena saya sudah berumur tidak nyelilit lah ya.
Berdasarkan spesimen serologi atau serum darah.
Amerika Serikat ingin tetap meyakinkan bahwa Taiwan itu adalah hak hak dasar mereka untuk melakukan.
Nah, tapi juga di sisi lain nih, selain temperatur.
Ada juga yang namanya LHK ASN ya.
Nah itu Coach Ito dapet dari mana tuh awalnya tuh?
Beberapa petinggi dari Partai Kebangkitan Bangsa yang merupakan kader dari Muhaimin Iskandar.
Dan 6 di antaranya ini pemain diaspora.
Oh. Lah dari Merak.
Yang cedera awal sih yang lebih, yang pertama.
Dari 12 kecamatan ini, masing-masing kecamatan sudah berdiri.
Kedekatan dengan pemerintah Tiongkok begitu ya.
Ya, sebenarnya ketika kita menetapkan 17 bandara internasional ini.
Prestasi yang gue dapet, gue tuh cepet banget gitu.
Kenapa ekonomi nggak ada sekatnya, Mas?
Kebetulan ada teman di Bandung juga ngasih saran.
Dibandingkan Hendrik Savionga.
Jadi kita ada tiga orang, saya sebagai sutradara yang menyusun skrip.
Yang diberhentikan dengan tidak hormat, serta soal tersangka Putri Candrawathi yang hingga kini tidak ditahan.
Ada teknologi yang namanya battery swapping.
Dan juga punya target-target khusus misalnya.
Namun demikian saat kritikan kami terima.
Lebih dari 30 negara.
Mungkin mereka berdua akan melihat dari aspek itu.
Yang kedua, kalau titip barang, ya pasti ada ongkos.
Rian Fernando, Dwi Agung Yudiarto, Tanggerang, Banten.
Kalau saya rada masuk akal ya, ngawatirin si Yuda, kenapa?
Dari saya mengikuti event Rimba Raid di Malaysia ini adalah pertama kompetisi.
Bahkan kini mereka telah memperoleh pendapatan rata-rata lebih dari 10 juta rupiah per bulannya.
Kedai jamu yang berada di Jalan Salemba Tengah, Jakarta ini tampak berukuran cukup besar.
Yang gue lihat sekarang ya, siapa yang pemain muda berbakat tapi mentalnya sucks?
Wah, makasih nih Mbak, makasih.
Satu kota nih, dia panas.
Dari elit gitu kan. Yoi. Benar, benar, benar.
Mereka akan bisa cetak gol kayak City.
Udah lama pengen gue tanyain ke Coach Justin. Di beberapa kesempatan lu selalu
Iya. Not everybody can be a Thomas Teddy.
Dan harus 5 hari berturut-turut atau gimana.
Dalam rapat dengar pendapat umum dengan Komisi 6 DPR pada 13 Februari 2022,
Mungkin apa yang kita alami di Indonesia ini kan mengalami kenaikan suhu nih. Memang kalau dari
Satu, memang fungsi pengawasan internal maupun eksternal itu kurang efektif jalannya.
Jadi kita tuh, dan saya tuh di support.
Untuk dari sektor listrik kita itu bisa semakin berkurang.
Sepatu pantopel gitu.
Harganya disesuaikan dengan ukuran telur dan kerumitan motif.
Tak hanya untuk memenuhi permintaan pembeli lokal.
Jadi sebetulnya tidak ada perbedaan yang signifikan.
Demikian laporan khas KBR, saya Agus Lukman. Anda ingin mendengar
Hanya sekitar 84,3 hektar dengan jumlah bangunan sebanyak 53 tower.
Jadi nggak bisa itu ada penipuan, pemalsuan.
Yang lainnya juga nggak terlalu bisa kayak Kyrie Irving dribblenya nggak istimewa gimana. Cuman dia.
H-3. Itu H-3 Lebaran baru mudik gitu ya.
Sering banget, apalagi biasanya umum terjadi pada saat musim pancaroba hingga musim kemarau. Indonesia. Benar.
Udah mulai ada pemain asing lagi kan.
Maupun resiko untuk meninggalnya itu jauh berkurang dengan adanya kadar antibodi.
Dan kita masih pakai jas, masih pakai overcoat ya untuk keluar rumah.
Balik lagi karena prinsip kita untuk mempermudahkan masyarakat mengurus pindah memilih ini dan.
Ataukah tadi ada pertimbangan mereka tidak memikirkan.
Coach, tapi kalau lihat Abo lihat di lapangan kan Abo udah pernah ketemu langsung.
Kemarin saya lihat foto-foto pas timnas, terus fotonya dia sekarang.
Jadi artinya LHKPN hari ini masih hanya dijadikan standar syarat.
Ya, hadiah spesial ini memang diberikan untuk peserta vaksinasi yang beruntung.
Tapi KPU itu misalnya memutuskan tetap B, bisa aja.
Mana gue sekolah, jadi gue sekolah, gue aduh lucu banget dah dulu dah.
Mbak Ayu, yang kita ketahui gitu ya hari ini bahwa di dalam struktur
Kita bikin programnya gitu loh. Jadi nggak ada yang instan.
Terletak di Jalan Bayangkara, Kecamatan Cikole,
Salah satunya kita tahu bahwa Pak Jokowi itu dianggap memiliki.
Ya kan, mudah-mudahan nanti kepastian hukum yang adil itu akan terwujud.
Harusnya ini Yesaya, Arigi, Yuda, Firdan sama Temi.
Tak heran ya, rasa yang gurih, ukuran porsi dan cabai yang tidak pelit.
Terkait dengan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Nah, untuk penjualan tiketnya sendiri sudah mencapai angka 75% dari total tiket yang sudah kami jual seperti itu.
Jadi kita di sini nggak bisa ngomong ini boleh itu apa.
Dari data Kementerian LHK bahwa emisi gas buang kendaraan
Jadi kita ini ditugasi menegakkan kode etik perilaku hakim.
Hard, right? I always wake up early, go running, lift weight.
Sebuah perusahaan kontraktor mendapat kontrak kerja cut and fill.
Nggak hanya karena cuaca atau karena perubahan sementara.
Hari ini kami tetap dalam rangka pencarian.
Saya banyak mengetahui wisata-wisata yang ada di Kabupaten Gresik dan juga peninggalan-peninggalannya.
Oh, berarti emang motivasi lu cuma itu doang berarti awalnya?
Kemudian Bapak Nelwan dari Kemenko PMK mewakili Bapak Menko PMK yang sudah lebih dulu kembali ke Jakarta.
Tapi setidaknya dengan intervensi yang kita lakukan, adaptasi dan mitigasinya, setidaknya mengurangi dampak terhadap manusianya.
Dia cara shootingnya pakai game situation.
Saya kecelakaan itu, ya memang saya nggak ada penghasilan sih.
And then I wouldn't think about, saya belum berpikir untuk Kobatama kan waktu.
Dari pembersihan, perapihan, sampai dengan pematangan.
Yang terbaru adalah soal dua putusan sidang etik kepada Kompol Cuk Putranto dan juga Kompol Baiquni Wibowo.
Yeti memberi hak eksklusif kepada tim sales Meikarta.
Karena ini saya berkolaborasi dengan antara mesin.
Di dapur yang berdiri sejak 1950 dan sudah dikelola hingga tiga generasi ini.
Tahu sih, FAM itu kayak penyakit dari payudara.
Mainannya juga banyak variasinya ya, jadi menarik gitu.
Dan saya di sini menjadi salah satu contoh kalau sebenarnya saya lahir di Bekasi, besar juga di Bekasi.
Kalau secara GDP mungkin belum terlalu besar sih, masih kurang dari.
Di lahan seluas sekitar 16.000 meter persegi.
Dan kita mau ke depan itu mau kayak apa.
Tidak efisien serta polutif ya. Kita harapkan intensitas emisi gas rumah kaca.
Festival film yang digelar secara berpindah dari desa ke desa ini adalah hajatan tahunan mereka.
Ya kan? Artinya hasil sidang MK ini.
Lingkungan. Kalau lingkungan apakah dampaknya? Iya.
Pemerintah melalui Kementerian ESDM menyebut alasan pemerintah tidak menaikkan tarif listrik non-subsidi.
Nah, sekarang masalahnya apakah masyarakat madani itu sudah menyentuh tingkat desa?
Akhirnya Banyumas dibagi, ada Kabupaten Banyumas, Kabupaten Ajibarang, Kabupaten Purbalingga, Kabupaten Banjarnegara.
Karena memang sudah dibuktikan oleh Mas Imam sendiri penggagasnya.
Langsung apa pendengarnya langsung banyak.
Sampai si Yuda juga cerita, selalu cerita apa.
Terus terus, silakan.
Soal proyek pengadaan gorden, tapi sebagai
Kuasa betulan begitu. Sekarang dia masih malu-malu kucing ya.
Seru banget sih, cuman tadi kayak karena cepet banget, jadi kita kayak sampai, ini udah turun, tapi kayak ya nggak serem sih, seru sih, emang harus coba sih yang ke sini.
Kemudian vendor ini tidak dipilih kembali.
Sementara yang di atas 255 juta, saya sedikit koreksi.
Kita akan bahas bersama pengamat politik Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin.
Dulu kan PNS kan kalau nggak salah ya.
Berarti ada special price ya, jadi siapa pun bisa untuk mencoba untuk membelinya, apalagi warga yang ada di Lombok ya, Mas Andi ya.
Lagi sekarang juga berat badannya bisa cepet naik.
Bukan karena keinginan konsumen semata.
Tapi kan cara kita bicara harus sangat hati-hati sekali.
Dari awal, dari pemain dan segala macamnya.
Menjadi tidak rasional ketika mereka ingin menjadikan startup kita bagian dari rangkaian portfolio investasi global.

Sebelumnya kita interview legend.
Khususnya mungkin pendatang-pendatang baru untuk bisa bertahan hidup di tengah persaingan.
Karena tempat ya jarak antara satu keluarga dan keluarga lain itu cukup jauh.
Namun tak sedikit film jebolan ajang ini yang akhirnya ambil bagian pada Festival Film Indonesia.
Serta melatih kuda untuk mengerti dasar-dasar perintah yang diberikan pada saat ditunggangi. Tiga. Ya.
Pro bisa bermain hampir 10 tahun kan.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk semua.
Supaya jangan sampai kena sinar matahari langsung di beberapa negara seperti itu.
Ada beberapa jenis pesawat yang nilai sewanya menurun dan tinggal.
Survei lembaga riset menemukan mayoritas masyarakat menolak penundaan pemilu dan perpanjangan periode jabatan presiden.
Yang seharusnya tidak lebih dari angka 50 AQI.
Nih kayaknya gue pengen tertarik di basket nih.
Tadi waktu itu kan gue sempet denger si.
Karena tak hanya sebagai penyokong pariwisata,
Semuanya melanggar semua karena membiarkan itu.
Tapi bis-bis yang pariwisata yang menengah itu atau menengah bawah itu memang pasti loss semua.
Pemerintah kabupaten setempat, karena ke depannya kami ingin memanfaatkan penonton dari Pulau NTB ini.
Tapi di DPR sendiri Komisi
Itu artinya lebih dari 60 tahun kemudian baru seorang presiden datang lagi ke Tanimbar gitu.
Jadinya kayak masalah duit, masalah apa pun nggak pernah ada di sana.
Bahwa akar masalah itu dari sana.
Tapi juga menyatukan unsur digital.
Nggak langgar financial fair play.
Di mana memang puncak mudiknya masih tercatat di Jalan Tol Jasa Marga Group itu adalah pada H-4 kemarin.
Pak ya, saya cobain. Ya, boleh, boleh. Wah, berkhasiat nih Pak ya. Ya. Pasti ini panas. Pelan-pelan. Rasanya sih jamu banget sih.
Kalau saya lihat sih nggak jauh berbeda dengan kedelai impor.
Soalnya semua orang itu bisa nabuh.
Pemerintah kan menjanjikan untuk penyertaan modal atau PMN.
Jadi waktu kecil tuh.
Pengemasan, distribusi, hingga honor pekerja.
Sementara kita mungkin ada jam-jam tertentu yang kita perlu lebih produktif.
Jakarta tentang P3SRS itu kan sebenarnya bisa dilakukan.
Cat, I'm become a tiger. Wow, that
Itu daya tariknya semuanya di situ tuh.
Nasi kucing berasal dari budaya Kerajaan Mataram yang masih dikenal hingga saat ini.
Dan karena kita menggunakan e-purchasing,
Sedangkan satu channel yakni Sibuan Channel telah memperoleh Golden Play Button dari YouTube.
Mas Maradi, ini saya tertarik tadi tentang restrukturisasi kredit.
Kemudian juga mereka tidak perang diskon, harga murah.
Kita kita foto dulu ya, Jul. Thank you banget, Julian. Sukses terus. Siap. 1, 2, 3. You know everybody.
Sebagai komoditas impor, mau tidak mau, kedelai harus mengikuti fluktuasi harga pasar dunia.
Tapi kalau di sekolah Perancis itu juga diajarin bahasa Inggris?
Khususnya fast charging station itu bisa lebih banyak.
Ada Faisal juga, ada Coach Inal juga di situ.
Saya tidak ingin katakan semua pesawat.
Sementara itu terkait wacana pemerintah memindahkan depo Pertamina Pelumpang ke tempat yang lebih aman.
What about in LA? I mean, gimana kondisi maksudnya kalau misalkan.
Dengan rencana tadi 6 hari kudapan.
Tapi model seperti itu yang seharusnya itu dijalankan gitu.
Pasar egg painting milik Sadra sudah merambah ke luar negeri seperti Belanda, Jerman, Perancis, Argentina, dan Selandia Baru.
Agar tidak tergoda gitu masuk wilayah kekuasaan.
Biasanya untuk farm ini dia akan mengecil sendiri.
Yeah. He's from LA, man. Oh, oke.
Sebelum memesan, saya pilih-pilih dulu isian seblaknya.
Adapun tarif listrik untuk 25 golongan pelanggan bersubsidi lain juga tidak mengalami perubahan atau tetap.
Seperti pengangkatan atau lumpektomi itu sendiri.
Gitu ya. Pokoknya sekarang pengen belajar.
Masih di Jakarta Utara, PIK Avenue Mall juga menawarkan taman bermain dengan tema retrofuturistik mulai dari tanggal 9 Juni hingga 16 Juli.
Aduh gimana ya jaga si Yuda, aduh gimana ya.
Nah lu memandang Yuda tuh sebagai pemain yang seperti apa sih sebenarnya? Selain Maruk ya mungkin.
Cuman begitu masuk ke dalam, ya tentunya kan urusan siapa di situ.
Di layar kaca Anda bisa lihat paslon Anies dan juga Muhaimin didampingi oleh Ketua Timnas Muhammad Saugi.
Selama gue masih bahagia, gue masih bisa jalanin.
Persiapan diterima di perguruan tinggi.
Ini dua-duanya sudah beroperasi, bahkan menambah tenda-tenda di depan rumah sakit.
Tapi ternyata itu fenomenal yang something gitu loh.
Tapi maksudnya saya tuh berkontribusi sangat besar.
Untuk dengan menyambut beliau dengan poster-poster dan foto-foto seperti itu. Apa ada hubungannya?
Bukannya nanti akan menambah subsidi, beban subsidi. Nggak ada. Nggak ada.
Selain menampilkan film karya siswa SMA dan SMK se-Banyumas Raya.
Saat ini telah memiliki sebanyak 616 stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU.
Karena beliau selalu menggunakan dalam bahasa yang sederhana dan mudah dipahami.
MRC Kamis siang, Saiful Mujani mengingatkan Indonesia punya
Kalau dikasih jarak kamu shooting.
Panasnya lebih beda ya dibanding sebelumnya. Iya. Iya, jadi dampak
Nah, jadi memang salah satu alternatifnya adalah dengan menyediakan, dengan memanfaatkan alam itu sendiri.
Nah, ini yang juga menjadi pertimbangan kami.
Jaket army begitu ya.
Anda harus sering berinteraksi dengan kuda Anda.
Yang dapat menurunkan biaya pokok penyediaan tenaga listrik dan tarif tenaga listrik.
Sementara kali ini diumumkan di 21 April bertepatan dengan Hari Kartini. Apakah kemudian ini kalau kita kaitkan menjadi strategi khusus, Diana?
I told Brandon waktu itu zaman.
Untuk pembelian dua kafling tanah senilai 200 juta rupiah di Buvana Village Regency, Tangerang, Banten pada 2019.
Ini sebenarnya memperingati hari terbentuknya Cat Lovers Parepare, Pak.
Tentu setelah ini yang akan menarik untuk kita pantau adalah bagaimana PDIP memilih teman di 2024 dan juga siapa sosok pendamping bagi Ganjar Pranowo.
Ke Jepang, ke mana lagi saya lupa itu ya.
Kemudian alasan pertama itu adalah governance.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan Zoom, Profesor Renal Kasari,
Di antaranya perwakilan Afrika, Maroko,
Jumlahnya akan disesuaikan dengan kebutuhan dan ketersediaan kerbau.
Asean kan kita memiliki prinsip one China policy.
Lomba kucing lahap ini digelar Cat Lovers Parepare dalam rangka memperingati hari jadi mereka yang pertama.
Itu orang masih cedera, masih dalam recovery gitu.
Terus sempat juga mereka bilang kalau ini lahannya ini.
Kalau kamu bisa shooting, terpaksa musuhnya harus press.
Dimulai dengan beli Newcastle.
Dan juga vendor-vendor lain yang nilai tagihannya atau itu di atas 255 juta.
Dari finalsnya juga dikasih, Coach Ricky kasih situation.
Dan 25 orang pasien lainnya telah diperbolehkan untuk menjalani rawat jalan.
Adanya dominasi importasi kedelai.
Kante gue kasih, ambil satu Jota.
Pihak pengembang akan menyerahkan unit apartemen kepada konsumen paling lambat pada 2000.
Pengalaman hidupnya membuat mereka menjadi lebih tough.
Seru banget, kalah satu poin gara-gara miss free throw.
Justin Kluivert itu besar di keluarga.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu melaporkan langsung dari venue debat Capres di Istora Senayan, Jakarta.
Nanti waktu yang akan membuktikan apakah akan seperti itu gitu ya.
Secara efektif kita akan mengalami penurunan harga sewa pesawat secara signifikan.
Ya itu tadi dari kampung, dari SMP, SMA gitu kan.
Pertama Desember 2021 secara nasional.
Dan kita juga tidak bisa mendapatkan tempat dan lokasi yang pas untuk semua bisa dijangkau.
Dari 35 bandara berstatus internasional.
Kalau nggak salah gitu. Oke. And then the next day, asistennya, asisten like dari pelatihnya itu datang ke kos-kosan saya di Bandung.
Cost yang paling gampang ditekan adalah melalui layoff karyawan gitu.
Pemerintah daerah atau sektor-sektor pariwisata ini juga harus juga bagaimana mendorong potensi wisata di daerah masing-masing kan.
Sekarang udah kerja kan di NFL.
Ini yang membuat kalau semua partai politik itu bergabung ke pemerintahan.
Namun konsekuensi dari naik transportasi umum itu ya keadaannya seperti ini.
Jadi kalau ada orang yang lewat di depan kantor ini ditawarin gitu.
Di tengah persaingan dengan low cost carrier.
Pemilihan transportasi umum juga dilakukan guna meminimalisir biaya perjalanan.
But then I start like jumping high.
Usahanya pun mulai membuahkan hasil.
Di Europe bisa, di Asia bisa, di Afrika mulai naik gitu.
Yang perlu di highlight dan dibawa di dalam ranah kebijakan.
Foto, dan mungkin ada esai.
Yang terletak tidak jauh dari tempat saya melaporkan saat ini, Rifana.
Dampak pandemi COVID-19 terhadap perekonomian yang belum berakhir ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dapat mensupport atau mendukung pergerakan di sektor lain.
Aduh, kayak gue ngeliat Mas Amin aja umur-umur 2 tahun terakhir dia di PJ nya.
kondisi kondisi psikologis yang khas pada lansia.
Tetapi apabila kita melihat dari bagaimana 2014 dan juga 2019 setelah Presiden Joko
Banyak sekali kan kasus-kasus yang belakangan ini terjadi itu sebenarnya adalah ketidaksiapan pasangan dalam memiliki anak kan.
Namun hingga saat ini kami masih terus menjajaki penjualan tiket.
Know it, you will be done with basketball.
Week. Oh, really? Yeah.
Pak, teh jahe satu.
Banyak pejabat pegawai di Kementerian Keuangan yang kemudian menempatkan dana kepada
Kalau di sini itu punya keunikan sendiri.
Dan itu sudah diputuskan dalam ratas dan insya Allah Permenperinya akan keluar dalam waktu dekat.
Belum pernah lihat unitnya tuh.
Misalkan untuk berbuka puasa dengan takjil-takjil yang ala Indonesia seperti Bapak sebutkan di awal tadi.
Nah, setelah 2 bulan si Bruce
Dan kemudian jika pembayaran THR ini terlambat.
Semoga nanti PKS juga ya gitu ya.
Kita harus gali dulu keuntungan buat kita apa.
Tetapi kenapa itu tetap dijalankan, Prof?
Tetapi kami cukup berbangga hati bahwa kemudian kita punya produk yang spesial.
Karena waktu saya memutuskan untuk
Pidato kenegaraan Presiden Jokowi.
Nggak nyambung lah kalau masalah kayak gitu kita pusingin juga.
Ya, lu bisa survive.
Melakukan proses pembentukan pengadilan.
Itu, ini yang penting kita ingin menyarikan titik solusi sebagai arahan Bapak Presiden yang berjangka panjang dan betul-betul aman.
Ridiculous, and it's certainly not in line.
Mija, Galang Gunawan itu dari nol, benar-benar nol.
Dari Profesor Denny sudah paling logis itu.
Rata-rata rumah tangga di Australia.
Kekerasan terhadap anak memiliki tren kenaikan selama 4 tahun terakhir.
Latihan binatang. Gimana tuh bisa dijelaskan?
Bagaimana Anda bisa menjamin kehadiran Anda ini bukan hanya sebagai orang yang memenuhi kuota,
Langsung saja kita akan lihat yang pertama, ini temuan pneumonia misterius di Tiongkok ini menurut WHO.
Ini agak terlambat sehingga secara brand.
Tangan terampil Niwayan Sudarmini sudah terlatih sejak ia duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Mbak Delia, kalau kita melihat bagaimana pendidikan dan juga isu-isu yang berkaitan dengan perempuan.
Karena mereka hanya mengandalkan bisnis ini dari para investor, Prof.
Data Badan Pangan Nasional mencatat, pada November 2022, harga kedelai bertengger di angka Rp14.150.
Tersedot banyak anggaran itu untuk menangani krisis di Ukraina.
Komunitas Peduli Konsumen Meikarta mengapresiasi langkah yang diterapkan oleh pengembang.
Nggak ada yang melaporkan Tempo, nggak ada.
Tapi yang di sini yang berbeda adalah.
Cuman gue takut sama kayak gitu-gitu.
Yang bawa gue, justru dia utility tim Hang Tuah dulu.
Bauran untuk pembangkit listrik itu bisa berubah.
Hingga bagaimana cara untuk mewujudkannya agar bisa menampilkan kode QR yang dinamis dan enak dipandang.
Kalau kesiapan balap ini meliputi marshal, berbagai perlengkapan, berbagai safety area.
Pak Jokowi itu tidak happy kalau ketika dia berkunjung fotonya ada di mana-mana.
Kami mencoba untuk mencermati.
Kobatama, oh play Kobatama, have fun.
Penurunan kemampuan daya beli dan lain sebagainya.
Sebetulnya isu perempuan itu interseksi ya Mbak ya.
Rencana pemerintah untuk memberikan aturan pelonggaran di rumah makan disambut baik oleh pengusaha.
Langsung kita sambut aja.
Nah, mencoba membaca buku itu.
Jadi semacam guaranti, jaminan bahwa ini adalah barang yang terjamin.
Jadi ini Lombok Sumbawa Festival ini merupakan seperti pekan raya yang akan menjadi kegiatan rutin.
Mencapai lebih dari 26,3 juta unit pada tahun 2020.
Dan dari pemerintah ini akan membantu dana bulanan untuk sewanya itu.
sehingga akan ada bidang atau sektor pengiriman yang bisa diperlukan
Jadi negara memang memerlukan itu karena banyak sekali orang yang perlu untuk dunia kerja ke depan.
Nah, kalau motor listrik itu memang punya beda.
Kalau di Jakarta MRT sih, Mas.
Dan jangan lupa ada yang permanent loss.
Gue jadi yaudah akhirnya gue ikut latihan, ikut turnamen di Depok.
Itu pengelolaannya dan penggunaannya itu 100%.
Dampak sepenuhnya dari perluasan tersebut masih belum jelas.
Kita lihat ini adalah iring-iringan.
Di luar itu umurnya juga pendek, hanya 65 hari, kemudian bijinya besar.
Itu tuh material yang dia ternyata menyerap panas lebih baik dibanding memantulkannya. Memantulkan.
Nah, ini kembali lagi untuk melihat pantauan arus lalu lintas. Ini.
Kalau kita mengisi bahan bakar minyak.
Menu nasi itu nanti di hari ke-7, hari ke-14, hari ke-21, hari ke-28.
Kan mereka bisa punya hak untuk.
Julian lebih percaya Mario Davidson.
Gak mainstream ya Chen ya, kita nanyanya yang beda-beda. Bener gak Dan? Merasa beda gak pertanyaan kita?
Pak, ini kan dari sekian banyak tempat nih, kenapa pilih di Meikarta Cikarang ini untuk jadi pesta ulang tahunnya si Abrizam?
Dilakukan para peserta seni Hadrah Isyari.
Abu baca tuh waktu itu. Denger dokumen.
Bahkan tidak beraktivitas, maka kami akan coba kembali dan alhamdulillah waktu kemarin kita ketemu dengan Pak Konjen.
Memiliki alokasi pendanaan dari dana desa itu kan besar sekali.
Untuk menjadi ekor dari siapa pun negara itu.
Dan kami juga belum ada untuk apa.
Kira-kira ada tidak sih buka puasa bersamanya?
Dengan tekstur yang kering dan kasar pada permukaannya.
Cuman gak ke-explore aja sama yang lain.
Karena kulit juga jadi lebih terik kan.
Sudah hampir 3 tahun berada di pesantren Metal Taubat Sunan Kalijaga.
Dari aktivis lingkungan, saya hanya menyampaikan saja.
Nah, ini yang ke depan, dan kami pun kemarin sebelum berangkat ke
Dan ketika pandemi sudah lewat bukan berarti offline-nya hilang.
Bahkan saat ini banyak orang yang lebih memilih meminum jamu daripada mengonsumsi suplemen tubuh atau obat.
Jadi semuanya pakai feeling gitu.
Shooting three points. I'm more like
Dari dia sendiri aja udah punya sudut pandang.
Dan juga memberi inspirasi kepada siapa saja yang memang ingin memajukan Indonesia.
Jadi kekuatan militer yang tetap kuat, tapi juga mengerti prinsip-prinsip demokrasi yang ada di dunia.
Sebaiknya polisi menyampaikan saja sebenarnya kenapa kok misalnya tidak ditahan.
Ini pertanyaan yang selalu ditanyain sama temen-temen gue yang udah kerja.
Bilang kalau ada pemain jago nih ya.
Lantas apakah penurunan status lebih dari separuh bandara internasional Indonesia ini?
Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua.
Karena di dalam keluarganya gitu ya, keluarga besar atau lingkungan mereka setelah SMK, setelah SMA nikah gitu ya.
Yeay, ada yang ulang tahun.
Atau voting kemarin menghasilkan lebih dari 97% menyetujui.
Tapi yang paling biasanya waktu terpanjang begitu.
Abdul Haris mengakui Prabowo terindikasi diduga terlibat dalam peristiwa penculikan tersebut.
Pemerintah tak memiliki rencana mengalihkan subsidi listrik 450 volt ampere menjadi 900 volt ampere.
Mobil mewah, penginapan, fasilitas buat karyawan.
Ini berdampak juga ke yield pertanian nggak?

Baik, saya ingin ke Mbak Delia.
Yang masih berlaku itu adalah rekayasa lalu lintas one way di kilometer 42, di kilometer 72 Jakarta Cikampek.
Pemotongan gaji ini bukan cuma hanya dilakukan terhadap karyawan.
Jika sejak 2017 setiap konsumen telah menyetor uang minimal
E-commerce sudah dikuasai oleh pemain-pemain besar.
Iya, kalau kita melihat posisi Ibu Pece ini kan sedikit complicated ya, Bram.
Wih, sampai sekarang berarti coach ya?
Supaya tidak terjadi penumpukan saat mengurus pindah memilih.
Sambil menunggu nanti sekitar 20 menit lagi debat akan dimulai.
Demi kepentingan bangsa, demi.
Di sana terus gue dikasih tahu.
Efektif. Sekali lagi kenapa? Karena kita tidak punya delik ya.
Ke manusia tadi kesehatan, biaya kesehatan meningkat.
Player or Pelita Jaya or Jakarta player, they always superstar from the beginning, right? Yeah. High school, like, oh, college, they like here, right? For me, I was from the bottom, man. Yeah.
Kami pun juga berkunjung dan bertatap muka dengan Dewan Kota dari Kota Melbourne.
Berarti karena sumbernya itu adalah dari kemauan Tergantung ya.
Apa sedikit banyak ada perbedaan ya kan ketika di rumah, apalagi mungkin kalau bertemu atau kondisi keluarganya yang terlalu sibuk, tidak bisa mengurus, hingga tidak bisa mengurus dan lain sebagainya.
Nah, sebetulnya ini ya, ketika
Kilo. Kalau Prancis badannya.
Dan ini akan menguntungkan Indonesia di masa depan begitu. Bahwa negara-negara besar tidak akan dengan mudahnya mengatakan Anda ini di bawah pengaruh saya.
Nah, mental kita terlalu cepat puas.
Udah jawab di live. Berarti kalau lu ada rookie combine lu gak mau ikut ya Dan?
Tapi klub-klub itu cuma mau subsidi dari pemerintah.
Apakah paslon nomor urut 1 Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar sudah dalam perjalanan?
Gue langsung latihan di Stadion Madia tuh.
Kita kembali ke peta dunia dan ada international trust di dalamnya.
Akan didampingi, dilayani, tidak akan menderita secara sendirian.
Mungkin kalau Pak Presiden pergi tadi ke mana dengan pakaian itu, ada acara event tertentu, pameran tertentu, mungkin ya tetap penting.
Syukur-syukur semuanya sudah ditemukan.
Lewat pantun-pantun yang disampaikan.
Di negara maju itu dia turun GDP.
Adapun jumlah bandara internasional di tiap pulau antara lain.
Itu nggak ada guna, kita akan dipermalukan di level internasional.
Lu bisa jadi orang Indonesia.
Cuman apa aja sih Kak? Kok bisa sampai meninggal? Iya.
Sore hari ini Kepala Dinas Kesehatan Kota Depok, Dr. Terima kasih. Mari Liziawati.
Sekarang bukan sopirnya yang bicara, penumpangnya banyak bicara sekarang ini.
Ketua Takmir Masjid Al Mubarok Kiai Ali Imron mengatakan,
Bersama SBS Bahasa Indonesia. Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Yang dibeli kredit dari uang gadai perhiasan istrinya.
Di harga Rp15.000 per kilogram.
Terhadap suhu yang lebih tinggi gitu ya.
Perbincangan kita dengan para narasumber, ada Wakil Ketua Badan Urusan Rumah Tangga DPR RI, Johan Budi, dan peneliti
Oleh karena itu untuk memperbaiki citra politisi.
Peta jalan produksi benih itu ada dua cara.
Terakhir mungkin bisa diinformasikan kepada kami.
Itu berarti maksudnya kan kalau di daerah gitu coach biasanya kalau yang klub bagus itu kan didatengin semua pemain daerah gitu ya.
Mahfud pun menyatakan sanggup memberikan penjelasan pada DPR RI dan masyarakat sejelas-jelasnya.
Di situ hanya dicantumin surat keterangan kerja aja nih.
Yang memang sejak tadi sekitar pukul 4 sudah standby di lokasi ini untuk menyambut kehadiran dari Capres.
Tapi kan keadaan ini bikin repot Indonesia kan.
Karena kita sedari tadi juga wartawan bertanya-tanya.
Ini memungkinkan kita untuk menghidupkan dan.
Di sebuah kantor di Jakarta Selatan,
Di dalamnya ada dua sumber.
Dan dapat disaksikan oleh masyarakat setempat tanpa dipungut biaya.
Sejumlah kekhawatiran muncul, salah satunya mengenai nasib penyelesaian kasus pelanggaran hak asasi manusia di pemerintahan baru nanti.
Kita lihat ini Gibran Rakabuming Raka tampaknya mengenakan jas ya.
Ini kita nanyain ke Yuda juga, kita nanyain ke Yesaya juga, kita juga harus nanya ke lu.
Saya nggak selalu campur tangan ya ke anak-anak.
Yang tentu saja jauh berkurang dibandingkan dengan masa-masa sebelum pandemi.
Tadi sudah ada Ganjar Pranowo, kemudian ada yang satu mobil dengan Presiden Joko Widodo.
Nah, yang kedua, tentu pertimbangan tadi yang sudah disebut ya, bahwa ternyata dari 35 bandara yang semula.
Si Goku dia mah. Apa-apa Goku. Beli apa Goku, apa Goku, sepatu Goku. Oh iya. Imajinasinya masih tinggi eh.
Ini rumahnya kalau 50 juta misalnya yang punya rumah masih punya tabungan.
Laku 100 hingga 150 porsi dalam sehari.
Kali ini kurang apa namanya ya, takdir Tuhan.
Prof, tadi saya sempat kepo ya YouTube dari profesor yang mengatakan bahwasanya.
Cuman kayak dia gitu yang bisa diikutin cara basketnya buat Indonesia mah.
Ini memang sudah bertemu begitu, Anies sudah menyelesaikan sholat maghrib.
Maka bauran energi terbarukan di dalam pembangkitan tenaga listrik kita juga harus bertambah.
Omnibus Law, ayolah pemerintah, DPR, buatlah Omnibus Law perlindungan konsumen.
Ini iklim hujan, jadi kita khawatir kalau tidak tempatnya representatif, misalnya tidur di tenda pun diharapkan tendanya yang aman begitu.
Luas lahan keseluruhan berdasarkan master plan atau dokumen tata ruang yang disetujui.
Episode Australia Explained kali ini akan memberikan beberapa strategi bagi orang tua dan pengasuh untuk mendukung pemulihan anak.
Kenapa 18.000 ya?
Yaitu Partai Gerindra, Golkar, Demokrat, dan Partai Amanat Nasional.
Saya sering ke alam-alam bawa alat kopi.
Amerika Serikat, kemudian Rusia dan juga Tiongkok. Karena sekali lagi kalau menurut sarannya Pak Reza harus bebas, aktif dan juga kreatif.
Untuk paket pengadaan gorden ini.
Menjadi jalan membuka kotak Pandora kejanggalan jumlah harta kekayaan pribadi dan perilaku hedonisme di kalangan pejabat Kemenkeu.
Pada waktu Meta didirikan, mereka membajak karyawannya Microsoft untuk mendapatkan software engineer.
Di Hamin 4 sendiri kami mencatat itu adalah volume lalu lintas tertinggi.
Apaan? Kalau Pak Wahid gimana tuh Pak, pemeriksaan khususnya?
Selain warga negara Indonesia pulang kampung ke Indonesia.
Cuma kalau sudah putus ya udah bersatu.
Karena emang aktif di basket guru olahraga saya, terus nyuruh ke saya.
Bisa juga misalnya nanti ada akibatnya terhadap, ya kan?
Indonesia juga dianggap sukses menjamu gala dinner para pemimpin dunia.
Apa pun metode tanam yang digunakan, petani harus memiliki manajemen pasca panen yang tepat.
Kita di Indonesia, aku sebagai orang di Indonesia berkegiatan di Indonesia.
Bahwasanya networking sudah begitu padat.
Film karya sineas Indonesia Tempo Dulu.
Pembangkit listrik tenaga dengan menggunakan energi terbarukan sampai dengan 2000.
Untuk memeriksa tanda-tanda pertumbuhan benjolan di payudara.
Kalau kita lihat ya Pak Reza bahwa seorang Anies Baswedan, kita
Bahwa tujuan bengkok itu memang untuk kesejahteraan dan kemakmuran.
Kalau bapakku banyak.
Belum kalau misalnya kita bicara soal oligark yang hari ini ada di dalam proses pemilu itu kebanyakan adalah laki-laki.
Menurut hasil pantauan tim liputan CNN Indonesia,
Pengembang Bufana Village Regency berani melakukan penjualan rumah.
Kemudian juga kalau kita perhatikan pemerintah Myanmar tidak berhasil.
Mevri, dengan Presiden Joko Widodo.
Kalau lihat seluruh prosesnya pasti jadi ya.
Terutama alumni-alumninya ya.
Tidak bisa menikmati perjalanan dengan cepat.
Emporium Mall Pluit Jakarta Utara menawarkan wahana mandi bola dengan tema Under the Sea.
Baik, terima kasih Bella Mulahela melaporkan langsung.
Orang Indonesia di Oslo itu cuma sekitar 400.
Maksudnya kalau lu sempat.
You surround yourself with really great people.
Menurut saya itu sekolah paling mewah waktu itu ya.
Lalu dilanjutkan kontraflow dua lajur dari KM 47 sampai KM 70.
Salah satunya tentang Undang-Undang TPKS yang baru disahkan di 2022, 10 tahun perjalanannya.
Presiden RI Joko Widodo langsung merespon terkait buruknya kualitas udara Jakarta.
Ya kan? Nah sekarang dia ngincer Højlund, butuh dibanding Mas Rizal yang mending Højlund, ya kan?
Begitu pula dengan sejumlah warga di sekitar jalur mudik Pantura yang dikenal dengan nama penyapu uang yang terekam kamera pada Jumat siang.
Seimbang atau bisa di atas daripada harga impor.
Saat mudik masih sulit karena Kapolri menilai kontraflow cukup berhasil untuk memecah kepadatan.
Kira-kira dari jumlah subscriber itu?
Lah gitu kan. Langsung aja lah berarti lah.
Tidak tahu bahwa undang-undangnya ini bagaimana dan sebagainya.
Dengan korban luka-luka di atas 1.000 orang dan 58.000 orang lebih masih mengungsi.
Balik ke dalam kota tua, tidak jauh dari Taman Fatahillah, saya ajak Anda kulineran lagi.
Biasanya beli itu hamin berapa Mas tiket untuk mudik?
Ketika orang yang belum tahu kita, sedangkan dia tahu dari orang bahwa dia hebat, beban itu.
Tetapi mungkin ya, mungkin karena masyarakat ada yang kecewa.
Saya kembali tegaskan bahwa memang PDIP ini tidak perlu berkoalisi dengan partai lain karena ia sudah memiliki tiket apabila ingin mencalonkan capres dan cawapres dari kader internalnya.
Dia lagi lari, shooting, shooting.
Kayaknya dia semakin produktif, Bu.
Juga banyak sekali cuaca ekstrem kejadian di dunia gitu. Salah satunya tadi heat wave itu sendiri kayak gitu. I see. Tapi berarti penyebab dari heat wave ini
Nah, jadi ada yang mempersoalkan, oh ini bohong nih.
Dan mungkin bisa langsung diceritakan bagaimana suasana Ramadan di Hong Kong.
Saya ngelatih, waktu itu saya dapat kesempatan di Satria Muda.
Siapa yang menawarkan harga yang tinggi.
Kendati sudah mendapatkan uang senilai 5,6 juta rupiah.
Kebetulan tim-tim Kobatama tuh yang di Bandung kan ada Hatek Bandung waktu itu.
Bapak I Made Okawardana, masih dari Konjen RI di Melbourne.
Sedangkan kita tidak membudidayakan pelatih kita yang sangat luar biasa. Bener, bener, setuju.
Dalam bidang legislatifnya seperti apa?
Sebagaimana sudah diubah dengan Peraturan Pemerintah Nomor 50.
Yakni Pak Syauki begitu juga tadi sudah hadir ke tempat ini dan memberikan beberapa.
Ya, yang paling unik yaitu kita punya satu komplek namanya Komplek Jeddah itu.
Kerajinan tangan egg painting atau lukisan telur ini berawal dari pemanfaatan limbah kulit telur saat upacara keagamaan.
Itu juga jumlah bandara internasionalnya relatif sedikit.
Macam di Kalimantan itu.
Sebenarnya buat ya perkembangan industri bola di sana?
Ini positif dalam konteks menjaga keseimbangan kekuasaan.
Their game will have strength and weakness.
Kemudian selanjutnya kita lihat ini adalah gejalanya.
Angkasa Pura Indonesia itu juga sudah menyatakan justru mereka menyambut baik ya.
Pihak kelurahan menargetkan 400 warga mendapatkan vaksinasi setiap harinya.
Dan ternyata bakar uang lebih banyak di-drive oleh kompetisi.
Perpanjangan tangan dari FIM sudah ada di sini melakukan training.
Nah, itu yang dimaksudkan adalah PP atau Peraturan Pemerintah nomor 11 tahun 2000.
Kita hari ini sedang melaksanakan pelayanan terhadap jamaah haji.
Heist perampokan seperti mencuri Raden Saleh.
Kalau kita bicara soal resesi.
Agar ada tadi fungsi hub and spoke yang berjalan.
Menurut Ketua Bidang Keselamatan Angkutan Jalan Raya Masyarakat Transportasi Indonesia MTI Jawa Timur, I Komang Ferry,
Pernah cerita waktu itu, waktu lagi sama si Timo, waktu makan.
Tetapi juga terhadap direksi dan komisaris dalam jumlah atau persentase yang paling besar.
Harus ada sertifikat layak jual.
Nah, saya sendiri minta untuk.
Bukan karena terkait dengan gejolak ekonomi global.
Atau berdiri penumpang jika tempat duduk bus penuh.
Ya, jadi omni nanti, jadi offline sama online itu akan bersandingan dan offline akan tetap tumbuh luar biasa.
Dan Rp650.000 untuk paspor elektronik juga disambut antusias warga.
Tetapi kalau mau beli kamera, mau beli sepatu yang agak gedean.
Yang buat anak-anak sekarang jangan terlalu minder sih kalau buat mulai basket tuh kayak.
Pasca adanya aturan dan insentif atau subsidi kendaraan listrik.
Di luar dari penghasilan tetap yang didapat tiap bulan ya Mas Maryadi.
Ada perbedaan jika kita berada di satu wilayah dibandingkan dengan wilayah lainnya di Norwegia.
Dan bebas di sini dalam artian.
Saat krisis moneter pada 1997, Sadra harus menutupi gaji pegawai negeri dengan mencari penghasilan tambahan.
Nah, kalau adaptasi yang dari perilaku seperti itu.
Ah ya, dicepuin aja sih sebenarnya.
Tidak sakit hatinya itu setelah.
Maraton itu 45, 42 atau 45 km.
Kita tawarin dia alternatif.
Itu kan seharusnya ke depannya seperti itu.
Kalau kita lihat pembangkitan listrik 87% itu dari energi fosil,
Apakah kemudian tadi predikat karena itu terpenuhi di satu sisi.
Out of proportion with what's happening in the economy, then there should be pressure placed on them. And here's a recommendation that does that.
Akhir 2015 cedera, 2016 PON.
Presiden Jokowi telah mengeluarkan instruksi Presiden nomor 7 tahun 2020.
Hari Raya Kemerdekaan kita di IKN. IKN.
Ya itu kan apa eventnya juga diundur.
Jelek. Far two atau three pointnya jelek banget. Jadinya pas latihannya banyak, pas latihannya emang dribblenya banyak.
Perlindungan orangutan, dan adaptasi menuju gaya hidup yang lebih berkelanjutan.
Ini kan udah jadi bahan pelajaran kita semuanya gitu.
Namun hingga kini, sudah 15 tahun, tidak satu pun rekomendasi itu dijalankan pemerintah.
Oke, jadi pada saat heat wave, suhu udara naik nih kan.
Kami mengadvokasi masyarakat desa.
Ini yang terjadi yang berbahaya malah ada yang tadi seperti saya katakan di awal.
Kalau memang diputuskan oleh masuk ke dalam sidang etik ya tentunya kita semua harus menghormati.
Ke daratan. Suci Bancin, Denny Irvan, Karawang, Jawa Barat.
Nah, dapat kami sampaikan untuk saldo Jakarta Semarang itu minimal di Rp500.000.
sehingga tujuannya seperti yang disampaikan pada saat hari ulang tahun pdi perjuangan ke lima puluh pada tanggal sepuluh januari dua ribu dua puluh tiga lalu bahwa megawati akan membawa partainya ke kembali
Lengkap lengkap soalnya emang gue tau gue di Montpellier itu emang salah satu yang lengkap juga.
Pertama kali dilaporkan Komisi Kesehatan Nasional Tiongkok pada tanggal 13 November lalu.
Tapi ya dia butuh striker, tapi duitnya dari mana?
Nah, itu kemudian kita tetap tidak bisa melakukan penjeratan ya dalam konteks itu.
Mereka juga memiliki jaringan jaringan internasional.
Tapi udah berlangsung cukup lama, bahkan ada yang dari tahun 1989 hingga saat ini.
Saat lepas landa atau justru menyusruk nih jatuh karena memang kapasitas kapital mereka tidak cukup untuk bersaing di era seperti saat ini, Prof?
Serta batas waktu realisasi.
Mengingat tadi Profesor mengatakan sudah banyak ya terjadi.
Dan harus berhati-hati juga ya sama klepotnya ketika makan, khawatir kena kulit.
Ini nomor 1 sebenarnya udah ditanyain, Chan.
Jadi begitu loh, kalau bisa usahanya.
Mulai dari alergi, influenza, kolik, atau sakit perut.
Gitu. Makanya waktu itu kelas 1 SMP, 1 SMA.
Untuk sekali produksi, ibu rumah tangga ini mampu menghabiskan 50 kg kentang yang menjadi 150 produk crispy.
pangan, dan juga finansial. Dari korporasi dan bursa, aksi penggalangan dana di pasar modal.
Bahkan, kini terintegrasi satu sama lain memberikan kemudahan bagi pengguna untuk menyingkat waktu serta biaya perjalanan mereka.
Mungkin nanti secara bertahap.
Saat mereka datang, inilah yang menjadi daya tarik.
Semuanya dijabat oleh para pejabat eselon I.
Karena ini adalah pertama kalinya Ramadan dilaksanakan tanpa pembatasan COVID-19 sama sekali.
Ini akan menentukan nih nanti hubungan diplomatiknya dengan Tiongkok seperti apa.
Nah, kebetulan dalam waktu 2 minggu itu main di training camp itu saya bermain bagus gitu ya.
Dan sidang etik inilah salah satu cara untuk melakukan pembenahan-pembenahan itu.
Pengembang juga akan membayar denda keterlambatan penyerahan unit kepada konsumen.
Di kampung ini, rata-rata tempe dijual Rp15.000 untuk ukuran besar.
Sedangkan hidangan berat ada olahan daging dengan bumbu Nusantara yang menjadi andalan.
Nah, Inpres ini mencoba untuk membuat pasar itu.
Sejak ditemukan di India, virus flu tomat baru menginfeksi anak-anak.
Sama-sama berprestasi lah ya.
Jadi terima kasih sekali Bapak yang sudah ikut mencerahkan pengetahuan kami.
Atau yang mau jatuh tempo dulu.
Yobel Sondak itu masih ininya ya, labelnya ya. Masih pemain-pemain berbakat, pemain muda berbakat.
Ini untuk memastikan bahwa SDM yang kita miliki ini makin mendekati kebutuhan yang kita hadapi hari ini.
Nah, berarti kan tadi kalau perubahan iklim, cuaca ekstrim lebih sering terjadi ya.
Berukuran rata-rata 80 cm sampai 2 meter, layangan dibanderol mulai dari 70.000 sampai 350.000 rupiah.
Sama seperti bubur ayam pada umumnya.
Kayak gini yang dibutuhkan Arsenal untuk bisa ngimbangin City. Jadi kalau Arsenal pun nggak juara tahun
Tapi kalau kita perhatikan.
Jadi membawa makanan masing-masing sendiri.
Untuk pembelian 5 unit kafling.
Kita tidak melihat bold secara garis besar IKN disebutkan secara khusus.
Karena saya pikir ketiga capres itu yakin bahwa Indonesia ini terlalu besar.
Wah gila berat sih. Berat tuh kalau di pantai tuh.
Dua tahun imajinasinya sangat tinggi ya.
Setelah materi seluloid berhasil di-scan dalam format digital, perbaikan pada gambar dan suara dilakukan secara terpisah, frame demi frame, menggunakan software khusus.
Karena dengan mudah kalau misalnya bahan bakar kita akan habis.
Proses minting tuh di awal.
Jadi kebijakan-kebijakan di internal partai atau dalam proses pemilu itu juga lebih banyak didominasi oleh laki-laki gitu ya.
Luis Diaz is promising untuk gue.
Atau kuliner-kuliner khas Indonesia.
Sudah tidak boleh lagi melintas karena sudah dilarang sampai hari Selasa pukul 8 pagi.
Nah, itu memang strategi injury time di mana Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ini kita ketahui bersama merupakan partai yang meraup suara terbesar.
Tapi juga sebenarnya kalau kita hitung semua-semua itu ada dampak ekonominya ya.
Terutama sekali sila ketuhanan Yang Maha Esa dan kemanusiaan yang adil.
Soalnya kemarin di episode siapa? Ali Budimansyah, gue gak nyiapin, lupa kan, ya kan?
Kita akan bahas bersama Allegra Putri Kartika, caleg PKS Dapil Bekasi, dan Delia Wildianti, peneliti Pukapol UI.
Secara apa lagi ya, secara apa ya, secara kebahagiaan gue masih bahagia di basket.
Siapa yang nanti akan dipasangkan menjadi pasangan dari Ganjar Pranowo yang sudah resmi diusung PDI Perjuangan sebagai capres 2024.
Ada 2.050 orang jumlah pengungsi.
Seorang warga Kampung Jati, Kecamatan Cikalongwetan, Kabupaten Bandung Barat sudah 7 tahun ini.
Nah, posisinya saya paling muda, si Jan paling tua, Kak.
Dengan keindahan alaminya, tanah Papua memiliki sejumlah objek wisata andalan.
Oke. Coach Ito, setuju, statement pertama ya. Setuju atau nggak setuju dengan datangnya Agassi dan Vincent ke PJ musim ini, PJ akan raih juara musim ini?
Kayak wah gila ya bisa seperhatian ini gitu.
Kalau sekarang Kak Thomas tuh masih ngikutin.
Tender proyek dimenangi peserta lelang dengan penawaran tertinggi 43, miliar rupiah.
Dan bisa mendapatkan ya mungkin inspirasi ya dari keindahan alam di sini.
Dan film menjadikan media untuk menyoroti itu hal-hal yang sifatnya memang timpang.
Untuk menimbulkan daya tarik gitu bagi.
Jadi yang pertama di pasar itu sangat penting.
Jadi ini justru kemasan yang modern ya, pelepah daun pinang ya Bu ya, atau jambe atau penang.
Lah kita lagi senang-senangnya, lagi ininya mau basket.
Itu udah berapa persen yang maksudnya udah
Kurang lebih ada 30 lah, 30.
Sebelum PBB ini sanggup bergerak secara optimal, yang terjadi adalah konflik di wilayah Aceh.
Di sini klepot yang digunakan merupakan produk asli buatan Bandung loh.
Dalamnya adalah sukuk, pemegang sukuk senilai 500 juta dolar.
Perhubungan ya, karena kami memang tugas fungsinya prasarana dan sarana.
PKPU. Kami percaya bahwa ini adalah dasar utama kita untuk maju ke depan.
Karena memang ada pembatasan dari Komisi Pemilihan Umum.
You left-handed.
Kan banyak banget kalau kita lihat lukisan-lukisan di luar yang dibikin, dipalsuin apa segala macam.
Kami petakan di kami, itu belum ada sertifikatnya sampai sekarang ini.
Gak dapet TC nih ke mana, gak dapet ini.
Ini menjadi risiko yang besar ketika Cak Imin menjadi oposisi.
Karena apa? Karena kalau dilihat dari keseluruhan game, dari Liga Mahasiswa di Bandung aja ya.
Jadi kalau Marshal kita sudah mengambil Marshal yang lama, yang WSB MotoGP.
Tadi kita masih membahas soal pidato presiden yang tadi cukup unik ya.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Presiden juga 2 minggu lalu mengeluarkan peraturan presiden nomor
Pesantren yang berdiri sejak 1999 itu.
Terus semua klub ada yang di Prancis, mereka terdaftar di dalam FFBB.
Langsung menyapa masyarakat dalam bentuk kehadiran beliau dengan mengunjungi banyak wilayah-wilayah.
Bersama saya Ardi Rusyadi, inilah Flashweek Podcast.
Nah itu ketika lu.
Ya, lu lebih milih yang di Bandung pasti.
Betul. Bibitnya belum terlalu tahan.
Dan pencabutan dan kemudian diajukan lagi. Ya.
Prosedur ke depannya LHKPN ini tidak layak lagi dipergunakan.
Dengan kondisinya yang tidak tidur selama 7 tahun ini, Dia lebih banyak digoyang saat ini.
Namun kita punya special price untuk warga yang memegang KTP dari NTB.
Tetapi rumah yang nanti dibangun itu sudah layak untuk dipakai dan bisa untuk melanjutkan hidup pasca gempa.
Lebih baik memang yang paling idealnya dirawat sendiri.
Jadi itulah yang harusnya.
Keren aja kan kalau anak tiga tuh keren aja gitu.
Dengan nama besar lu kayak gitu di Bandung dan di basket sempet jadi ini gak sih, Dan?
Untuk kebutuhan biaya pengobatannya.
Ya, inilah bakal sinema gerilya seperti ini.
Jadi saya sangat-sangat support untuk Agassi kalau ke depannya.
Yang terdampak pengungsi di tempat kita itu 2.050 orang dari 6 kecamatan itu, Pak Heranov.
Udah gue bisa kayak dulu lagi.
Diharapkan berani berkarya di bidang film.
Kerjasama inovasi bersama PT Perkebunan Nusantara ini.
Nah, kebetulan waktu itu saya di Amerika.
Dari cash flow-nya tadi atau pendapatannya tadi ya.
Bencana panjang yang terjadi di tempat saya di Tanah Datar.
Karena kalau kita tidak tangani dengan baik.
Antara 2019 hingga 2021, Subdit Harda Ditreskrimum Polda Metro Jaya menerima
Sama Bang Ferry sama ini ya alhamdulillah sih.
Bubur ini dilengkapi kuah kaldu, kacang, daun seledri, dan kerupuk.
Jadi unit-unit ini tetap diperjualbelikan melalui secondary market namanya ya.
Saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik.
Jadi ada yang dilaporkan melanggar kode etik.
Jadi hari pertama sampai hari ke-6 tadi saya sampaikan.
Tapi kalau nggak salah masih Denpasar, tapi itu antara sekolahnya antara Gianyar sama Denpasar.
Masyarakat masih sangat antusias gitu ya dalam melakukan perjalanan mudik.
Di awal-awal karir saya sebagai pemain.
Dan juga ada di H5N1 atau yang kita kenal dengan flu burung.
Di Retro Futuristic Playground ada pula wahana mandi bola dan trampolin.
Kita pernah juga ya. Gara-gara turnover sama free throw kita jelek.
Kalau nggak salah tuh kayak Larry Bird.
Taruna, terus didikannya keras udah mas.
Jauhari berhasil mengklasifikasikan sejumlah benih.
Perumahan yang diklaim memiliki lokasi strategis karena berjarak sekitar 100 meter dari stasiun Tiga Raksa itu.
Keberadaan danau-danau ini juga berfungsi sebagai penjaga keseimbangan ekologi.
Kemudian teman-teman media juga.
Cuman masalahnya pada saat nanti mereka menjadi pemimpin, siapa pun mereka jadi pemimpin.
Sempet KU lawan Scorpio. Wah itu.
Kan berapa hari yang lalu Coach Bima manggil 34 nama untuk TC tanggal 10 kemarin mulai kan.
You think about our basketball culture?
Dari H-7 sampai dengan H-3, itu dari Rabu sampai Minggu kemarin.
Tidak tersentuh oleh audit itu.
Heat wave kayak gitu. Oh, begitu. Nah, kalau Indonesia sendiri seberapa rentan
Dia susah kalau masuk ke sekolah di Indonesia dia.
Nah itu karena yang satu ini juga dari Sunda juga Boy ya.
Kala kemarin saya sempat ikutan berbuka di Masjid Kowloon.
Anda sebagai caleg perempuan, kemudian isu apa yang akan Anda suarakan jika terpilih nanti?
Bagaimana posisi media, Mas, melihat kontradiksi ini?
Di raksasa-raksasa teknologi global ya, Microsoft, Amazon, kemudian Facebook dan seterusnya.
Itu yang pertama. Yang kedua bicara juga soal layering ya.
Menyusul selama beberapa tahun terakhir ini.
Kalau kita sudah terbiasa menghadapi cuaca seperti itu, iklim seperti itu.
Kita masih ada angin ya, ada windy.
Dulu nih ke diri kita sendiri.
Kalau misalkan ya pasti semua orang udah yang denger juga, pendengar-pendengar Abastalk juga udah kenal lah siapa itu Coach Ito lah ya.
Ya, itu sebenarnya kan sudah berlangsung cukup lama dan sepertinya dunia investasi tidak ada yang terdampak ya.
Jadi dan Hong Kong sendiri kan memang termasuk negara yang ketat, sangat ketat menjalankan aturan pembatasan COVID-19.
Yang lain, misalnya kita lihat misalnya pertumbuhan ASEAN, kita menolak menyebut ada defense cooperation.
Sepertinya ikut dengan pemerintah begitu.
Agar benar-benar siap untuk menjalani kehamilan.
Untuk mencegah stres dan membuat kuda merasa seperti di alam aslinya.
Kuda ternyata jenis hewan bergengsi di dunia olahraga.
Kalau di dalam PP-nya tidak diterangkan.
Karena solusi terbaik datangnya dari kemauan diri.
Lihat nih, toppingnya begitu melimpah.
Anda dapat menyimak informasi lainnya.
Menjadi kode-kode yang memunculkan gambar sebagai branding atau personal.
Maka kita ada pajak dan ada biaya aplikasi MBIS.
Coba ke tetangga sebelah seberang, anaknya muntah-muntah sembuh.
Presiden Jokowi bersama sejumlah kementerian terkait dan para kepala daerah.
Kepada konsumen, kepada masyarakat.
Untuk gue perform di timnas adalah lolos grup Piala Asia.
Ya, untuk PKS sendiri, alhamdulillah benar adalah satu-satunya partai yang memenuhi ya 30% kuota perempuan di tiap dapil juga.
Teksnya nggak dibaca tous les jours.
Nggak kaget aja kalau hari ini udah mulai 10 tahun. Artinya.
Tapi Mbak, untuk update di hari ini.
Ya lumayan, tapi memang pas zaman saya memang langsung melejit karena kita kan langsung mendominasi ya.
Itu hari Jumat sorenya kami langsung melakukan evaluasi.
Masuk tuh dalam daftar cita-cita ya. Beragam alasannya, mulai dari mengasah kreativitas sampai iming-iming cuan.
Untuk 13 pelanggan non subsidi.
Jadi dia lakuin operasi ACL emang. Oh.
Lebih ke orang-orang yang kayak si Korikinya tuh butuh dibanyakin gitu.
Tapi masih ada banyak beberapa topik ataupun isu lainnya yang akan kita bahas.
Maka penyidik nggak bisa melanjutkan lagi pemeriksaan.
Oke, tampaknya Laut Cina Selatan itu semakin kritis dari hari ke hari karena China semakin menancapkan pengaruhnya lewat ide-ide Nine Dash Line itu kan. Nine
Ternyata justru malah ambyar nih, Prof.
Meskipun kita belum tahu nih, belum kelihatan hilalnya apakah Kejaksaan Agung akan menindaklanjuti atau tidak.
Duitnya nggak ada segala macem gitu kan.
Ya kemarin average lu 7.
Selain kedua proses tadi, restorasi film tua juga melibatkan proses grading warna.
Maka pabrik-pabrik atau pelaku usaha yang membangun kendaraan listrik atau yang membuat kendaraan listrik.
Mengonsumsi jamu bahkan bagi sebagian orang telah menjadi gaya hidup.
Karena ya itu tadi saya tinggi sekali itunya ekspektasinya gitu loh.
Itu mungkin hanya 5 saja yang betul-betul melayani ke rute internasional di berbagai negara.
Pertama sekali pertanyaannya di BAP adalah apakah saudara dalam pemeriksaan ini dalam keadaan sehat?
Kalau bebek saya biru, teman-teman ini bebeknya warna merah.
Ada lebih ke aroma sapi sih.
Kekuatan partai pendukung Prabowo di parlemen bakal bertambah dengan bergabungnya Partai Kebangkitan Bangsa.
Ini adalah gambar live yang kami rangkum dan kami tampilkan untuk Anda pemirsa.
Nah, bener. Jadi beban ya.
Wisatawan bisa menikmati aneka hidangan.
Segala macem. Cuman gue mikir pas ke sini-sini. Oh, oke.
Jadi mereka ingin mendapatkan fasilitas yang lebih baik untuk bisa menikmati.
Apalagi dia ini tolol juga nih Mbappe.
Teman-teman BUMN maupun perbankan ini kita tunda, kita perpanjang masa pembayaran menjadi 22 tahun.
Beraneka ragam banget di rumah tuh.
Salah satu daerah penghasil kedelai unggul dalam negeri adalah Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Saat itu, DPR RI dan pemerintah menunda pengesahan RKUHP setelah menuai penolakan luas dari masyarakat.
Yang termasuk salah satu negara yang nyaris tidak memiliki waktu maghrib.
Tapi kita tetap kalau seandainya kita udah bisa, kita udah punya kayak yaudah saya pengen jalan terus nih kayak gitu.
Ditemani dengan sambal yang super pedas.
Puji Tuhan kita punya 4 cabang karena ada permintaan di

Menu makanan stunting atau pemberian makanan tambahan oleh Pemkot Depok menuai sorotan dengan anggaran lebih dari 4 miliar.
Mengenai sejarah seni Banyumas ya.
Yang bisa mendeteksi pergerakan.
Kawasan wisata Argo Bumi di Desa Samiran,
Baik, baik. Kita akan melihat ya bagaimana nanti benar-benar aktualisasinya.
Saya tetap akan bahas yang terakhir disampaikan Jokowi sebelum tadi turun meninggalkan podium untuk pidatonya begitu ya.
Belum ditemukan sampai saat ini.
Ini ya tentu kita harus menimbang-nimbang ya, mana yang benefit, mana yang tidak.
Antara toko warung kita dengan masjid depan.
Baik dalam kondisi selamat maupun kondisi meninggal dunia.
Partai Gerindra ini kan Pak Prabowo-nya menang.
Malam, Sabtu Minggu, justru kemarin pada waktu hari raya.
Ini akan berlaku sampai kilometer 414 di ruas tol Kalikangkung dari kilometer 0 tol dalam kota.
Serta bisa dipanaskan di atas tungku kompor hingga 1 jam.
Ini nanti kita tanyakan sebagai anggota PWRT, nanti kita akan sampaikan, kita tanyakan kepada apa namanya sekjen, sekaligus juga bagaimana hasil audit yang dilakukan oleh.
Kemudian ada juga yang localized karena perubahan iklim.
Bertabrakan dengan undang-undang.
Sementara kalau kita lihat mobil listrik ya, atau kendaraan listrik berbasis baterai.
Saya jujur juga sebagai kolektor lukisan.
Saya mau mengajak Anda mengitari.
Ini yang menjadi menarik ya.
Tapi Dan, tadi kan kita sempet live juga nih ya Chen ya, lu belum tahu nih.
Jadi setelah pembahasan itu ada 4 isu terkait dengan perempuan gitu ya.
Dan kalau membicarakan ASEAN, kita ini peringkat 6, Mbak.
Setelah lulus SMA, ia mendaftar ke Universitas Indonesia.
Lebih mendingan online kayaknya cuannya.
Nanya di live, gue bilang lu sempet kan pasti dalam hati mah pengen lah capek gitu kan.
Pas ada si Koroki itu apa impact terbesar apa yang lo rasain pas abis diliput Koroki?
Panti jompo atau panti werda yang ada di Indonesia.

Selain itu, rumah sakit juga diminta untuk meningkatkan kapasitas mereka dan meningkatkan kemampuan mereka dalam menilai pasien.
Jadinya turnover kita sama miss free throw-nya totalnya 26. Pas latihan, sebelum mulai latihan disuruh suicide 26.
Tetapi ada vendor yang hari pertama sudah menyiapkan menu nasi dengan sayur sop.
Diah Ayu Ardana Reswari.
Sehingga kita bisa menatap masa depan dengan jauh lebih baik.
Kasus parah sebenarnya kalau heatwave berarti kan mungkin di luar Indonesia ya. Kalau di Indonesia sendiri.
Nggak semua orang miskin nggak ada yang nggak main basket gitu.
Apakah ini juga berpengaruh terhadap perubahan karakteristik para konsumen sendiri?
Cuman kayak setuju nggak setuju.
Bagaimana penanganan pada saat heat wave itu terjadi?
Nah, tapi banyak teman-teman saat itu tuh kayak resisten gitu loh.
Dan kalau satu benar berarti satunya tidak benar.
Dan kalau Anda pindah ke utara, tentu Anda bisa melihat apa yang disebut Northern Light ya.
Panitia juga tidak membatasi jenis kucing yang dilombakan.
Semuanya bermuara pada satu kesimpulan.
Pemerintah memiliki banyak program yang dikhususkan untuk menstimulus percepatan ekosistem kendaraan listrik.
Terletak pada ukuran dan penyebarannya.
Driving, and I saw the text. Oh man.
Kan istilahnya tahun apa ya, istilahnya tahun terbaik Kak Adi juga ya.
Penghasilan sebesar itu ia dapatkan karena kerajinan layang-layang yang sudah menembus pasar mancanegara.
Dan kalau misalnya kita bicara soal apa yang paling krusial.
Newcastle itu sama kayak Qatar beli PSG.
Lu kehilangan Oxlade, Keita, Hendo, Thiago sering cedera.
Kali ini dengan bahasan masih mengawal kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Selain itu, pengunjung juga bisa mendapat spot foto menarik dengan pemandangan Gunung Merapi.
Alhamdulillah setelah saya membuat videonya banyak orang yang merasakan manfaat dari video yang saya unggah itu.
Jadi tahun ini, tahun lalu pas DBL aku lihat bedanya statistiknya, bedanya free throw ku masuk 70, lebih dari 70% masuk.
Bagus Bapak, terima kasih dan terima kasih yang sudah menunggu.
Cuman masalahnya kita mungkin tidak bisa melakukan sholat tarawih kolektif setiap hari.
Sepanjang tahun kita cuma punya dua musim kan, hujan, panas, hujan, panas. Gitu. Benar, benar. Heeh. Ya. Perubahan suhunya.
Di kawasan Gresik Kota Baru, Anda akan mudah menemukan bakso kaki sapi atau biasa disingkat.
Itu semua tuh nggak kebetulan gitu loh. Nggak ada yang kebetulan.
Yang juga tadi berbicara soal tadi haluan negara begitu ya Bang.
Dan kita bisa buat.
Di desa Kebumen itu.
Jadi ini adalah arena bagi the big four ya.
Tagihan senilai lebih dari 1,2 miliar rupiah tak kunjung dibayarkan oleh pihak pengembang.
Because I study. I
Serius, makanya gue happy.
Nah, pada akhirnya tadi kalau ngomongin cycle itu ya, vicious cycle.
Pengamat politik dari Universitas Al-Azhar.
Ini saling menguntungkan dan tentu saja tidak hanya selesai di penandatangan MOU.
Kalau apalah istilahnya bengkak.
Termasuk tadi yang menarik misalnya pernyataan beliau.
Bapakku sekarang udah nggak terlalu, tapi dulu orang tuaku suka pergi ke Jawa lari.
Nah, ini melihat menunjukkan bahwa beliau itu nggak senang sebenarnya agak berulang-ulang gitu ya.
Kita tahan dulu Pak Reza sebelum saya masuk ke.
Akhirnya saya memutuskan untuk melatih gitu.
Kalau soal harga nih, saya ingin tahu pendapat Bapak, gimana harga kedelai menguntungkan tidak bagi petani?

Jangan membeli sebuah rumah dari pengembang yang memiliki jejak permasalahan di pembangunan sebelumnya.
Arsenal musim lalu itu gagal sebenarnya.
Kami undang Pak Camat ya, Bapak Ibu Lurah, PKK, Kepala Puskesmas.
Kita lihat angka-angkanya justru kalau sudah dirilis oleh Kementerian Investasi.
Kini ia kesulitan mendapatkan bahan baku.
Di dahan-dahan di kawasan perbukitan ini.
Idealnya, porsi pakan seekor kuda berkisar 30% dari bobot tubuh.
Yang desain itunya, album covernya.
Makanya ya banyak penanganannya, salah satunya dengan ya menyediakan bagaimana.
Karena tadi Anda katakan beberapa investor terutama asing mungkin di negara-negara Eropa.
Sehingga menyebabkan peningkatan respons kecemasan dan ketakutan.
Tapi dari kecil, kan kalau sistem Perancis, kamu umurnya 12 tahun, udah ikut seleksi, masuk satu tim.
Jangan lupa saksikan berbagai topik sustainability yang menarik di acara Save 2024 Katadata bulan Agustus tahun ini.
Jadi orang yang mungkin tahun lalu itu walaupun dia di rumah aja tapi suka berbelanja online, sekarang tuh juga udah menurun sih.
Saat itu, Meliana tertarik karena ada diskon hingga 40.
Yang merupakan dasar penerbitan izin lokasi dan pembebasan lahan warga pada 2012.
Begitu ini sama seperti debat perdana, kedua dan ketiga, bagaimana kita tidak melihat adanya Ketua Umum dari PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri untuk menyaksikan debat ketiga nanti malam begitu.
Di mana saya baca ini merupakan fase di mana perusahaan startup harus bersiap untuk suatu.
Nah, pemilik uang menaruh orang-orang lagi yang diambil dari dunia internasional yang juga ingin menikmati.
Hanya tiga yang melakukan.
Anehnya, perusahaan pemenang tender lebih banyak menangani proyek pengadaan IT.
Tentang apa yang terjadi di tingkat desa itu.
Ya, tapi tidak wajib diserahkan.
Film tersebut diikutsertakan dalam festival yang sama.
Some type of special need, another no, it's just behavior problem.
Nah, ini kan bagaimana?
Kita harus segera, pada itu didukung oleh SDM.
Banyak cerita tentang Kak Adi lah ya.
Sedangkan tidak bisa diwakilkan oleh orang lain, harus saya sendiri yang ke sini.
Ada pula tiket satu hari penuh yang ditawarkan mulai dari harga 165.
Akan diperlakukan seperti perhitungan konvensional.
Kami tidak mempersiapkan sesuatu yang khusus ya.
Bahkan ada karya yang berasal dari luar negeri.
Hal tersebut menjadikan pegunungan di kawasan Selo.
Ini melihat semua partai sudah mengajak teman begitu untuk melakukan perjuangan di kontestasi 2024.
Jumlah ini akan terus bertambah seiring tumbuhnya minat kendaraan listrik di Indonesia.
Modric, lu kalau lari itu harusnya nggak lurus saja.
Ini mungkin disampaikan kepada masyarakat luas.
Chan, berarti kalau gue dilatih coach itu gue kurus gak sih?
Yang dihitung berdasarkan jumlah kendaraan gitu.
Atau sebenarnya karena ini sudah berjalan beberapa tahun, taruhlah ya di atas 5 tahun.
Ini ada cukup banyak rombongan, melihat konferensi pers juga sudah selesai.
Lelah merugi, petani pun meninggalkan komoditas kedelai.
Di mana bentuk QR yang pada umumnya hanya berbentuk kotak-kotak hitam.
Nah, memang setelah kilometer 48 nantinya pengguna jalan juga akan bertemu dengan rest area kilometer 57.
Sabitzer dijual Szoboszlai. 22 tahun, gue pernah lihat dia beberapa kali main di Champions League.
Mbak Delia, kita melihat keterwakilan perempuan di DPR seperti yang tadi telah dibahas hanya 20%.
Bapak, kalau 17-an di Indonesia saja bisa, Bapak.
Unit, rusak ringan itu 18 unit.
Akhirnya setiap kali dia main jelek.
Nah, di Hong Kong sendiri itu ada lima masjid di Hong Kong.
Giat demokrasi merapatkan barisan.
Supaya mereka memiliki kompetensi dasar.
Sementara paslon 3 yang tampil cukup unik.
Peserta kategori kompetisi filmnya merupakan pelajar tingkat SMA, SMK se-Banyumas Raya.
Saya masih belum nyampe pemikiran bahwa kita harus ngebayar pelatih luar.
Bahwa sepak bola itu jauh lebih indah daripada cuma skor. Prosesnya yang kita lihat.
Itu mungkin dipakai berlatih, dipakai tanding, dipakai latihan yang berat, latihan beban mungkin ya.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Know that trauma can impact children's brain and social.
Ini Sadil levelnya Asia Indonesia.
Agenda akbar ini berhasil merumuskan tiga kesepakatan.
I say, okay, you don't like this country, you are very lucky to be here, but there are plenty service. From the beginning, when
Lalu olahraga yang rutin.
Hal tersebut disampaikannya usai melakukan rapat evaluasi.
Jadi ada samosa. Samosa itu sejenis snack asal India begitu.
Wah, gue baru mau nanya itu tadi tuh.
Ya, lu salah satu pemain yang boleh dibilang paling muda ya Dan waktu itu ya.
Dan Rifana ini baru saja tiba.
Sebetulnya ada juga sejarahnya.
Impor kedelai Indonesia mencapai 1,27 juta ton.
Maksudnya Temi tuh harusnya di shoot, Temi tuh kuduna MVP.
Sementara Rial Hamzah ingin bisa menyelesaikan perlombaan hingga garis finish.
Ini adalah iring-iringan yang keluar dari Istana Batu Tulis.
Kalau pas ke situ ya gue ketemu Bang Ferry, ya Mas Darso utility waktu itu ketemu Bang Ferry.
Tapi kita ingin pastikan bahwa siapa pun yang naik Garuda yang katanya mahal ini.
Berarti harusnya kerja lebih panjang dong biar produktivitasnya sama.
Di Hamin 5 sampai dengan Hamin 3, ini di 5 sampai 7 April kemarin, ini relatif memang cukup tinggi.
Orang ke kitanya malah jadi, wah kita malah jadi harus bener-bener nunjukin yang terbaik.
Soal putusan MK. Nah, ini bisa berdampak sejauh apa sebenarnya hasil sidang MK?
Ya seperti itu meningkatnya permintaan.
Nah, hal-hal ini memang yang harus.
Pihak pengembang mengklaim unit yang dijual kepada konsumen baru.
Kemudian kami lapisi dengan aspal baru yang sudah dicoba teman-teman dengan motorbike besar, superbike.
Perwakilan PT MSU, dan LPCK.
Kemudian di samping tadi 268 dan yang sudah teridentifikasi 120.
Dosen Hukum Universitas Surabaya, Clarissa Permata Haryono Putri menilai,
Dan kita nggak ekstrim akan ke ekstrim kanan atau kiri.
Adalah trayek antar kota antar provinsi dengan kelas eksekutif.
Itu lu bayangin pakai seragam Taruna.
Ya, iya. Iya.
Jadi disapih itu artinya sudah nggak dikasih makan lagi, tetapi terlalu cepat gitu.
Tapi sepak bola kan milik semua orang.
Baik, Mbak Faiza, kita ingin mengutip informasi dari infografis Kakor Lantas.
Tungkai sapi. Satu tungkai biasanya untuk 4 porsi bakso. Kaki sapi itu kan buat kaldunya.
Dan 1.401 stasiun penukaran baterai kendaraan listrik umum atau SPBKLU di seluruh wilayah Indonesia.
Setelah dinyatakan lengkap, petugas akan mengunggah dokumen dan mengisi TPS tujuan pindah dan memberikan keterangan pindah memilih di salinan DPT.
Kita lagi beda lagi, skornya lagi beda 1 poin, kita dapat attempt free throw-nya 7-0 masuk.
Sekretaris Jenderal PBHI Gina Sabrina memperkirakan
Setelah mendidih, masukkan pilihan mie.
Adapun sangkaan di mana tersangka telah melakukan.
Makanya jangan bikin baju terus.
Nah, itu jadi saya persis, saya apa istilahnya, saya ciplak apa yang saya pernah lakuin dulu.
Pada saat dia diberikan kesempatan untuk diaspora, kenapa enggak?
Saya mendapatkan informasi bahwa tadi Ganjar Pranowo satu mobil.
Karena Asprov ini penting untuk pembinaan.
Serta adanya subsidi senilai 7 juta rupiah bagi pembelian sepeda motor listrik.
Kita kayak belajar lagi, kita kenalin lagi kudanya.
Jadi harus dikompres baru kita pijit ya.
Oh, kita kan riset dulu, coach.
Gak lama lagi dalam karirnya.
Kain dan kertas dengan beralih ke melukis telur.
Dan yang menarik kalau disebutnya sekarang dilakukan layoff besar-besaran di startup.
Tapi kan di sini tidak ada restoran yang untuk buka bersama.
Nanti dari pemerintah, gimana pemerintah nanti buat.
Kita bisa duduk di sini sambil lihat pemandangan.
Masih sehari sekali aja, dan karena itu juga sehari sekali udah seperti latihan binatang, pemirsa.
Misalnya kita mau cari alternatif gitu kan.
Ya, umurnya udah mau 80 sekarang.
Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.
Biar mereka bisa lanjut.
Sekali lagi ini tadi saya sudah sampaikan, hal ini sebenarnya sudah berjalan, faktanya sudah berjalan 4 tahun ya.
Melakukan pemotongan gaji maupun perumahan secara bergantian ke kelompok karyawan tertentu.
Taman Perlindungan Satwa Orangutan Haven merupakan gabungan antara kebun binatang dan santuari.
Yaitu Ikatan Dokter Indonesia, Persatuan Dokter Gigi Indonesia, Persatuan Perawat Nasional Indonesia,
Pelatih asing gitu kan.
Dari pengalaman ini kita akan coba untuk
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya ajak Anda ke toko merah yang berlokasi di tepi Kali Besar Kota Tua.
Itu. Itu yang sempat saya saksikan, salah satu hal yang unik.
Meski begitu, ada beberapa kategori yang diperbolehkan untuk mengurus pindah memilih hingga 7 Februari 2024 mendatang.
Itu kan dianggap Indonesia itu menelantarkan masyarakat Rohingya.
Karena 9 ada berapa itu yang menuduh 9-9-nya melanggar kode etik semua.
Dengan segala cara kita akan coba gitu.
Ntar di penjara saya kan bingung.
Pasal itu di antaranya berkaitan dengan living law.
Yang kedua adalah faktor kultural.
Maka saya katakan tadi duitnya itu terlalu cepat ya, terlalu cepat untuk apa namanya hilang gitu ya.
Itu udah diberikan kayak level-levelnya.
Nah, mungkin kita sebelum penutup, mungkin aku mau tanya Kak Yudis lagi nih.
Mantan pecandu dan bandar narkoba yang berasal dari Palembang, Sumatera Selatan ini.
Oh, ini suhu tahun hari ini kayak gitu.
Kalau saya pribadi, transportasi umum yang saya favoritnya itu kereta KRL.
Jadi kalau dikatakan banyak faktor, salah satunya bagaimana perusahaan memiliki sistem manajemen yang tepat.
Kayak bubur itu tuh bisa dibilang ya makanan khas di saat Ramadan gitu.
Ini sebenarnya baik sebagai pintu masuk apabila gitu ya, instrumennya diperkuat.
Hitungannya ya kalau buat dengan.
Akan terjadi pada 4 hari sebelum Idul Fitri.
Tetapi juga didominasi faktor karakter atau kepribadian orang tua.
Demikian dijelaskan oleh Dr. Pasalich. It's also important for parents to provide safety and routine in the relationship and family. So really ensuring that your family continues with their typical routine.
Izin prinsip hanya berlaku selama 6 bulan.
Tahun sudah Indonesia merdeka dari penjajahan.
Di sisi lain, pengacara yang mendalami masalah hukum properti Muhammad Joni menilai.
Diharapkan dengan adanya PLTH ini semakin banyak warga yang mendapatkan pasokan listrik.
Sebelum beli, kita bisa mencicipi mochi-mochi ini.
Untuk masyarakat itu bisa membeli mobil listrik.
Gara-gara kan masih pandemi juga posisinya kan.
Sementara 23 orang masih menjalani rawat inap di rumah sakit.
Di sini, burung-burung endemik dilepas liarkan.
Terus ya nggak ngotot juara banget waktu itu.
Padahal kalau dilihat ya, speed jauh. Nggak cepet gak gimana, bener gak?
Sampai akhirnya saya memutuskan untuk pensiun tahun 2001, ya itu memang gara-gara itu juga.
Sebelum menjawab pertanyaan itu.
Timnya main kompetisi ini.
Restoran di kawasan Otista, Jakarta Timur ini.
Orang-orang yang mengatakan bahwa belum ada arahan Pak Lurah.
Bagi pelajar harus menyertakan surat keterangan dari kampus.
Mantep, mantep, mantep banget. You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since.
Gitu. Karena pertama itu sebesar kelereng.
Messi dan Busquets dan lain nolak juga.
Plus ini nih, hidung kita dimanjakan sama aroma rempah yang membuncah.
Lembaga Survei Charta Politika Indonesia merilis survei terkait elektabilitas calon presiden Capres.
Main apa game situasi.
Ada untuk pertama kali.
Apalagi sudah ada keputusan dari DPR.
Dan terakhir kita akan periksa sekali lagi ketua.
Di sekolah Perancis gak ada kelas bahasa Indonesia. Terus
Maksudnya nggak sejago yang seperti kita bayangin.
Jadi masih ada warga Indonesia yang belum mendaftarkan.
Dalam hal ini perlu ada upaya yang lebih lagi dalam penegakannya oleh pengawas ketenagakerjaan.
Gitu, membaca bola gitu, membaca situasi lah.
Kebetulan kan juga ada beberapa project emang yang dari Indonesia yang saya support sih.
Ya, karena kalau dia sakit banget, saya nggak bisa bergerak.
Dalam satu mobil ini dan disambut oleh jajaran petinggi dari partai politik pendukungnya.
Ada kelemahan, lalu seperti apa Anda mengevaluasinya?
Kini CLC Purbalingga digawangi 18 anak muda yang berminat di bidang film.
Tapi ya puasa di Norwegia sama saja dengan puasa di Indonesia, cuma waktunya lebih lama.
Dari sekitar 15
Kita juga menawarkan cuti di luar tanggungan secara jangka panjang yang lebih panjang daripada normalnya dan yang lain-lainnya.
Tapi kalau kita lihat perdapil itu tadi sudah disampaikan bahwa ada beberapa partai politik.
Sehingga memungkinkan kita ke depan ini bisa lebih fleksibel.
Nah, kita buat nih, kita kayak berkhayal lah sebenarnya.
Hari ini datang beberapa ya, Toprak hari ini datang mendarat jam 6 sore.
Ini seasonnya mulai bulan September.
Coach, tapi kalau ini mungkin teman-teman Abbas juga belum pernah ngerasain dilatih sama Coach Ito ya.
Ada yang disebut tadi ADD.
Malah sudah melakukan simulasi kebakaran.
Kemudian langkah yang dilaksanakan BNPB sore ini juga atau hari ini juga.
Dalam rangka upaya untuk bisa.
Berarti ini Edo udah mepet ya?
Nah, itu tentu akan mempengaruhi ya Pak Jamin.
Jadi waktu itu kenapa saya memutuskan untuk berhenti main basket, karena
Apa fokus pada hari ini, Pak Eka?
Penjualan tiket mencapai 50% dari jumlah keberangkatan dalam sehari.
Dari pelajaran saya dia memang yang terbaik lah.
Dan demikian program spesial jelang debat Capres Pemilu 2024.
Nah kalau kan gue tinggalnya di apa namanya di perkampungan gitu.
Yaitu nominal Indonesia ya Bapak ya.
Salah satunya di tempat saya berada ini adalah nasi Madura yang usianya sudah lebih dari setengah abad.
Kabar baik, alhamdulillah. Mbak Faiza, ini kalau kita melihat pernyataan dari Kakor Lantas,
Gita Miningrum, Yoga Aris, Jakarta.
Makanan ini juga digemari karena aroma khas dari mangkok klepot.
Yang membutuhkan fokus dari beberapa bagian tubuh.
Ini kan lu udah pernah juara di banyak hal ya.
Yang memang pemiliknya adalah orang Indonesia dan sekaligus juga menu makanannya adalah menu-menu makanan Indonesia.
Saya mewakili manajemen ingin sekali menyampaikan ucapan terima kasih ke para pelanggan Garuda yang selama ini terus mendukung kami.
Di Jawa khususnya, Mbak, karena di luar Jawa sepertinya tanah bengkok desa itu tidak ada.
Kita dalam mengoperasikan pesawat-pesawat yang tadinya belum serviceable menjadi serviceable ini.
Sebenarnya kalau kita ngomongin karir Kak Adi kan panjang ya.
Memperkirakan nasib penegakan hukum dan hak asasi manusia di
Kapolsek pun mengakui keberadaan para penyapu uang di jalur Pantura seakan menjadi tradisi.
Semuanya itu sukses. Zero zero.
Jadi jika memang dalam suatu ruas itu sudah ditetapkan untuk bisa melakukan rekayasa lalu lintas seperti one way,
Tapi kalau mau memiliki kuda, selain merogoh kocek puluhan hingga ratusan juta rupiah,
Kemudian juga bagaimana mereka bisa melakukan efisiensi.
Maka parlemen tidak akan ada partai oposisi yang mengontrol rezim Prabowo.
Ini kan sudah mulai meningkat nih Pak ya aktivitasnya.
Pengadaan itu ada di pemeliharaan itu ada di.
Filter untuk melihat harta kekayaan dari para pejabat negara.
Udah tahu sampai tahun depan.
Tadi dari perwakilan 01 kami melihat langsung kehadiran dari Ketua Timnas Anies dan juga Mohaimin Iskandar.
Kode QR buatan Dodi ini tampak lebih dinamis dan tak monoton.
Harusnya menyediakan dari tim daripada kesehatan jiwa.
Bahkan penghasilan si Boen terus meningkat seiring dengan banyaknya subscriber di saluran YouTube-nya.
Kalau mau tambah topping jando, tinggal tambah Rp5.000 deh.
Mungkin menjadi lebih sensitif terhadap potensi ancaman.
Tapi pada saat ini saya dukung Pak Erick.
Baik itu dari sisi operasi maupun dari segi SDM.
Keterwakilan perempuan di politik hari ini gitu.
Kalau sekarang mah udah terlatih lah ibaratnya gitu kan ya.
Yang satu angkatan sama gue sempet main.
Tak heran ya kalau setiap hari lebih dari 100 porsi bubur terjual.
Kebetulan pelatihnya juga setiap tahun ini percaya sama gue.
Saya masih sekolah, saya udah masuk ke timnas.
Nah, terus kalau di kantor kita.
And so for me, part of holding that ground is
Secangkir kopi dari salah satu kedai kopi di Jakarta Selatan ini mengambil peran dalam pemulihan ekonomi Indonesia.
Kan wajib dikonsultasi oleh KPU.
Yang luar biasa sebenarnya.
Itu kan bisa dibilang pemain yang.
Kita mantapkan di dalam negeri lewat aturan perundang-undangan.
Gini, lu sebelum masuk pro di tahun depan.
Karena kita akan selalu mengedepankan hak-hak para karyawan untuk ketika dia berada di dalam perusahaan.
Tahunan ini menjadi momen pencetakan sejarah baru bagi sepak bola dunia.
Dan berhasil mewujudkan transisi energi.
Tiga biker asal Indonesia akan mengikuti gelaran Rally Motor Adventure Internasional bertajuk Rimba Raid Taman Negara 2022 di Malaysia pada 23 sampai 25 September nanti.
Atau pencabutan izin usaha juga.
Yuk, kita main yuk.
Elsa pun berinisiatif menyajikan olahan jamu yang lebih inovatif.
Mestinya unggul dan menjadi pemenang.
My friend, gue mengalami itu semua.
Ya semangat itu sih yang harusnya ada.
Bersama saya Avandi dan rekan saya.
Apa mungkin 10 tahun ke belakang sempat terjadi kebakaran. Sering.
Akhirnya itu waktu itu kita saya di.
Semua isu yang interseksi tadi itu sangat krusial gitu, Mbak.
Kalau tidak dimasukkan sebagai pendapatan asli desa di dalam APBDes,
Lu kalau pas lu mau ke Perancis itu juga sama kayak gitu juga?
Tapi nggak semua orang tahu tentang Asian Basketball League.
Badan Permusyawaratan Desa sendiri.
Nah, dampak ekonomi itu sebenarnya lumayan dahsyat ya.
Dan kemudian juga Pak Presiden melihat ini sesuatu yang.
Cuma kan kita tidak bisa menghindar dari memeriksa, mengadakan sidang.
Itu akan bisa menimbulkan saja burst begitu di kalangan teknologi company.
Pokoknya ini pasti akan dibangun.
Jadi tidak ada lagi nanti semuanya bergerak tanpa komando.
Beliau mengatakan di items nomor 7 dari misi tersebut.
Tergantung Anda ada di mana.
Tapi kalau secara umumnya bagaimana, Mas Andi?
Kepercayaannya publik itu tinggi kepada beliau.
Menjadi 10 tahun dari sebelumnya 5 tahun.
Tidak mendiskus informasi media.
Subsidinya di-cut, udah lewat semua.
Apalagi nih Pak yang ditargetkan strategi dari Garuda Pak untuk restrukturisasinya Pak?
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Eka, sehat selalu.
Ya. Oh iya, sebelum gue lupa nih.
To like my own gym. I'm
Trimming itu artinya adalah.
Adalah bagian juga untuk rekonsiliasi.
Jadi Seknek lah yang mengurusi.
Semenjak saya resign dari pekerjaan saya dari jadi karyawan toko.
Kalau kita ingin mendapatkan manfaat penurunan emisi gas rumah kaca dengan mengurangi penggunaan BBM.
Ya bisa digarap kembali gitu ya undang-undang kesetaraan gender gitu.
Tapi sekarang investornya pun sedang kesulitan keuangan.
Ayo kita tanya-tanya, Kak. Oke? Oke, siap.
Perusahaan-perusahaan kesulitan merekrut pegawai.
Ya, saya kan dipersoalkan.
Tetapi misalnya modal ekonomi yang menjadi hambatan.
Karena memang Jokowi tidak bisa melanjutkan kembali gitu untuk pencalonan.
Belum ada informasi lanjutan apakah langsung akan dilakukan rapat konsolidasi untuk menentukan cawapres.
Kepada kami di Kabupaten Tanah Datar.
Jadi malah overthink, jadi jelek mainnya biasanya gitu kan.
Udah lagi itu ya.
Salah satunya mungkin akan dibahas siapa cawapres yang akan mendampingi Ganjar.
Tapi masih semangat untuk menanam kedelai.
Bagaimana membangun kesadaran masyarakat mulai dari konsumen.
Maka hal selanjutnya yang akan dilakukan adalah pencarian sosok pendamping ataupun calon wakil presiden.
Luas lahan pertaniannya masih di bawah 30.000 hektar.
Seorang bapak membanting anak kandungnya di tengah permukiman padat penduduk.
Itu sebetulnya membuat kita juga semakin sehat.
I think inspirasinya dari sana ya.
Sudah ada tiga pemain datang yang sudah.
Seperti yang kalau kita lihat di sosial media ada tahu, sawi, nugget, otak-otak.
Tentu ini menjadi catatan penting ya dalam pemilu 2024.
Tapi juga disupport untuk bisa amanah dan juga bisa memenangkan kursi-kursi di dewan.
Indonesia mengkonfirmasi legalitas lahan Bufana Village Regency ke Badan Pertanahan.
Di mana mana bisa main basket.
Ini kita akan kembali lagi melihat situasi terkini dari Istora Senayan Jakarta.
Pingin yang fighting kalau sepak bola atau basket atau volley apa pun.
Yang dibeli dengan 100 juta euro.
Untuk apakah sudah efektif atau tidak.
Nah, pemilu 3 bulan lagi loh.
Jadi 9 hakim atau 8 hakim.
Itu dari umur 12 sehingga.
Oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara atau MPRS. Sedangkan Soeharto jatuh akibat peristiwa kerusuhan 1998 imbas krisis ekonomi yang
Amanatkan ya untuk menghentikan pembangunan PLTU baru dan buat untuk Menteri SDM menyusun roadmap akselerasi pensiun dini PLTU.
Bokap gue takut, padahal gue biasa aja gitu.
Berarti nurunnya ke Katrina ya coach?
Kami sudah menduga bahwa.
Memungkinkan kita untuk memperoleh pendapatannya lebih besar maupun dari situ sebuah keuntungan.
Yang dari SD sampai SMP tuh.
Lapangan kecil tiga, terus lapangan full size ada satu.
Jadi kayak nggak ada habisnya gitu loh.
Terima kasih Bapak Kepala BNPB.
Karena kita ngerasain selalu ya panas aja gitu loh.
Rakyat sudah cerdas, sudah pandai.
Jason Clare mengatakan ia melihat manfaat dari rekomendasi tersebut.
Eh, gue penasaran deh, ini lu di Montpellier itu kan gue ini out of pertanyaan ya.

Kalau di Prancis namanya FCBB.
Untuk menggunakan kendaraan listrik sebagai kendaraan dinas sehari-hari.
Kemudian ada Ketua DPR RI Puan Maharani juga yang turut membuka kaca dan melambaikan tangan ke kamera.
Dan liganya di sana ada kelompok usia mudanya?
Kalau sama yang satu kan enggak, sama Mas Komi kan.
Jadi bebaslah kami keluar masuk sepanjang kami tidak mengganggu kedaulatan.
Atau yang lain, katakanlah pegawai Kemenkeu yang kemarin dilaporkan ya.
Namun mereka masih belum bergabung karena memang Anies sampai sekarang masih menjalankan sholat maghrib di area ini dan bersama dengan istrinya begitu, Negara Republik Indonesia, di mana di bawah kepemimpinan beliau kita bersama dengan Ferry Farhati.
Ya, saya dari tahun segitu memang saya udah bermasalah dengan pinggang saya ya, betul.
Jangan lagi diserahkan kepada kesekjenan DPR.
Boleh juga sih kalau ngurangin working hour. Nah.
Tapi nampaknya masih berada di pinggiran ya.
Anjir, gue harus kayaknya tim yang dibela lu tuh kayak.
Koordinator produsen tempe berharap kampung ini kelak menjadi kampung wisata tempe.
Dan bisa memanfaatkan secara optimal kendaraan listrik yang dimiliki.
Iya, iya. Itu pasti buat balikin ke kondisi awalnya bukan males, tapi
Baru hari ketujuh menunya adalah makanan lengkap ya.
Belajar ah ngapain.
Cuman yang tadi disampaikan Kak Yudis itu, ya dia memang faktornya macam-macam kan.
Agar pengisian kemerdekaan yang kita telah miliki ini tidak boleh berhenti di tempat, apalagi mundur ke belakang.
Kebetulan Liga Arab juga makin makin gila nih coach. Makin gila ya transfernya.
Tapi dengan kemandirian masing-masing.
Ya, jadi untuk kemarin kami memantau kendaraan itu untuk lalu lintasnya sendiri.
Yang saya rasain ya selama berapa tahun sama Yuda.
Nah, jika memang masih dirasa dilakukan cukup dengan kontraflow gitu ya.
Yang tadi menarik Anda katakan LHKPN ini sepertinya tidak punya sebuah kekuatan apa pun ya.
Serta subsidi langsung bagi masyarakat yang kurang terlayani.
Mau nawarin kalau mau coba try out atau ikut latihan.
Melanie Deefholts, seorang konsultan dengan pengalaman 14 tahun.
Cara ini juga efektif bila kita ingin mendapat kepercayaan kuda sebelum ditunggangi.
Yang usianya dulu seolah-olah hebat hebat hebat di usia.
Dengan sebelumnya kemudian membedah dulu.
Khususnya terkait dengan dokter-dokter bedah ahli tulang.
Nah, ini yang masih belum ada sehingga orang itu milih-milih ya.
Kita lihat, kita cari masalahnya di mana sih, kita pakai ini untuk apa, apakah ini penting atau enggak.
Semua juga berkesempatan sama, Klub, benar gak?
Guru Besar Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Aktivitas di Laut Cina Selatan itu kan lebih dari 50% perdagangan internasional kan.
Sudah ada pengadaan secara terbuka.
Kalau sudah begini, harga kedelai yang tinggi memaksa produsen tahu dan tempe.
Atau ini presiden menambahkan sebelum teks intinya.
Emang pas pertama kali masuk, emang sama sekali nggak ngerti apa pun.
Semoga acaranya bisa berjalan lancar dan sukses ya, Mas Andi ya.
Atau yang milik orang lain yang menyewa kandang.
Biasanya waktu di panggilan pertama dan kedua.
Menjalankan bebek-bebekan jadinya harus mengayuh pedal sekuat tenaga nih.
Setelah itu, kedelai dicampur dengan ragi, dibungkus plastik sesuai dengan ukuran yang diinginkan. Lihat.
Pak Irfan, ini dengan penerbitan surat hutang ya.
Dibantukan tugas intel di Kodim Semarang.
Khususnya selama musim haji ini, kami juga mesti mengalokasikan beberapa pesawat kita untuk melayani jamaah haji.
Perfilman Indonesia terus bergeliat.
Kemudian menuju langsung ke Istana Batu Tulis.
Tapi sebenarnya si ususnya dia ini kelilit.
Ntar saya DM deh.
Sebenarnya apa Mbak pertimbangan dari peraturan ini?
Penting juga untuk menciptakan lingkungan.
Ya, dengan berat yang biasanya selama ini 8,5, 8,7 gitu ya.
Saya akan kembali lagi ke Pak Reza begitu ya, Pak Reza.
Hasil dari bakar duit itu sudah lewat masanya ya.
Karena landasannya adalah landasan keterangan.
Bisa menjadi mungkin dalam konteks berpolitik hari ini dan ke depan.
Akhirnya 2 tahun kemudian 2011 di umur 18.
Ini klarifikasi presiden atau curhatnya presiden atau penegasan?
Prawira Bandung adalah klub Firdan musim depan.
Udah bentar lagi balik lagi gitu.
Ya, kalau kita lihat ya, banyak sebenarnya teori-teori korupsi juga mengatakan gitu ya.
Jarang ya tadi. Banyak tapi kenaikan suhu, tapi untuk dianggap sebagai heat wave itu juga.
Tapi dengan adanya Koroki itu kan berarti.
Ya, jadi dengan penyelesaian restrukturisasi hutang.
Rasanya seperti menahan seluruh bobot kuda ini, pemirsa.
Termasuk kondisi yang mengejutkan atau sebenarnya Anda sudah merasakan hal ini sesuatu yang akan terkuak sepertinya?
Itu hanya ada di Jawa misalnya.
Ya, kalau kita bicara Nasdem ya sebagai pengusung utama.
Karena kalau kita merujuk kepada data BPS, sebenarnya jumlah laki-laki dan perempuan itu hampir 50-50, meskipun memang lebih banyak laki-laki.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.
Tapi karena tidak panas seperti di Indonesia.
Ada yang merujuk ke Mekah misalnya.
ketika dikeluarkan dari abrih tanpa adanya gaji
Maksudnya nggak sulit sampai pembeli luar negeri untuk terpasangnya nggak sulit buat dipakai, Mas.
Tadi kan politik luar negeri kita nggak hanya bisa bebas aktif.
Seberapa besar sebenarnya panti jompo ini bisa memberikan dampak atau pengaruh secara psikologis?
Jumlah itu hanya mampu memenuhi kebutuhan konsumsi satu produsen benih di Kerobokan.
Peran anak muda di industri kopi dalam pemulihan ekonomi cukup besar.
Warna yang dipilih untuk kode-kode ini bisa disesuaikan dengan profil yang akan dibuat kode QR-nya.
Jadi memang justru di masjid itulah mereka bisa merasakan Ramadan.
Ada tiga kota ya ini yang harus menjadi perhatian.
Untuk memberikan surcharge 10% di atas harga tiket yang selama ini berlaku.
Pak Wahid kita periksa juga supaya adil.
Sudah diatur dalam pasal 79 PP 3, PP yang ada dan juga dengan peraturan pemerintah yang berlaku.
Setelah melalui perjalanan kurang lebih 30 menit dari kota Boyolali, sampailah kita di objek wisata alam New Selo.
Dan tadi sudah disebut Malaysia dan Singapura.
Itu yang kita dahulukan.
Selama ini, kedelai impor memang menguasai penjualan.
Tentunya wilayah yang diasumsikan itu menerima mereka secara netral.
Ini kan udah disediain gini, bisa langsung masak ya.
Melalui kunjungan kerja Pak Wali Kota Bandung, Kota Melbourne.
Jadi kamu emang kita nggak dapet.
Jamu merupakan minuman yang diramu dari bahan-bahan alami seperti rempah-rempah.
Nah, heat wave paling parah salah satunya dalam 5 sampai 10 tahun ke belakang itu terjadi misalkan di Eropa.
Pihak terkait. Namun menurut Listyo Sigit, pihaknya untuk menghilangkan rekayasa kontraflow pada
Saya kan emang yang punya kontrakan di situ.
Ini ketidakbiasaannya, tidak seperti pidato Pak Jokowi yang seperti biasa.
Ya di sekitar kita. Nah, film menjadi medianya untuk bentuk kritik seperti itu sih.
Di sini makanannya enak, terus nuansanya juga nuansa zaman dulu.
Kuda itu adalah olahraga yang alatnya tuh ya makhluk hidup.
Kalau di yang Puma itu zaman dulu gimana coach?
Dan akhirnya ternyata sampai sekarang kan dia mah ya akhirnya karirnya di sana bagus gitu.
Dan juga seluruh umat muslim yang ada di Hong Kong bisa menjalankan ibadah di bulan suci ini.
Lihat nih, ya kan kalau paylater atau kartu kredit kan kita bisa lihat ya penggunaannya untuk apa aja. Ya, lalu satu lagi dari rekening kita, kita lihat gunanya untuk apa aja.
Nah, sekarang sudah tahap pertumbuhannya sudah selesai.
Kualitas kenalpot produksi Purbalingga dikenal premium.
Berkarir di Hang Tuah.
Wih, ngebut juga tuh pemirsa.
Yaitu Nova Dewi dan Astrid Setiabudi.
Itu kan jelas-jelas disebutkan bahwa pendapatan asli desa itu ya meliputi itu.
Yang menentukan capres dan cawapres itu adalah partai politik dan koalisi partai politik.
SMA 2 kalau di Denpasar.
Apakah itu mereka bisa mengikuti di sana.
Sebenarnya, berapa sih harga kedelai sekarang?
Mas, terakhir ini terkait dengan poin, kemudian ada beberapa perwira yang kemudian sudah dijatuhi sidang etik begitu PDTH.
Karena kepentingannya pada saat lu naturalisasi sekarang di usia 17 contoh, oke.
Ada dua varian bacang yang bisa kita nikmati.
Saya jaga dia pas dia dapet fast break.
Mereka menuntut pengembalian uang yang telah disetorkan.
Jadinya saya kalau saya biar dapet insight, pingin main aja.
Lakukan gerakan bersama-sama dengan penuh semangat dan kompak.
terus dipelihara gitu sampai akhirnya comeback anaknya gitu loh.
Biar tahu kekurangannya apa.
Ya lu butuh pemain kreatif lagi. Szoboszlai itu gantiin Sabitzer di Red Bull.
Harus lu bisa bukan awal-awal ya.
Persen untuk yang untuk asuransi, dana darurat, dan investasi.
Gue target tetap setiap tahun sama sih, gue pengen juara gitu.
Kalau kita bicara mengenai pelaporan yang tidak tepat.
Karena kan kalau konsepnya timnas kan gitu kan, kita kan one shot itu kan.
Pak Prabowo misalnya sudah diangkat secara resmi sebagai presiden.
Kalau itu tidak bisa kita pastikan,
Frans Sugiharto telah menyetorkan uang lebih dari 200 juta rupiah.
PDIP saya rasa sudah berhitung untuk menjadi oposisi dan itu baik.
Untuk mencari bantuan profesional.
Di beberapa partai politik itu perempuan masih dihadirkan sebagai pemenuhan kuota saja gitu.
Oke, tapi kalau kita balik lagi ke pembukaan tadi.
Tapi melewat Lembah Anai itu yang putus jalan itu sepanjang 100, lebih kurang 120 meter.
Untuk negara-negara berkembang tuh di sekitar 8,5% dari GDP.
Kira-kira kalau di Hongkong ada juga tidak sih tradisi seperti itu?
Baik itu di tingkat daerah atau misalnya di tingkat nasional.
Bagaimana kemudian Anda melihat harusnya pemimpin ke depan, apalagi nanti mungkin di debat begitu ya.
Beliau saat ini bersama tim dari Pemkot Bandung di Melbourne mewakili Bapak Wali Kota dalam penandatanganan MOU dengan Melbourne City Council.
Habisnya kadang 30 sampai 40 kilo.
Jadi artinya sudah 4 kali ganti menteri tapi tidak cukup ada tindakan begitu ya yang proper.
Mudah-mudahan media-media yang ada di Australia juga ikut mensupport kami.
Bisa kerja dengan Menpora.
Kecenderungan dengan pelaku pelaku yang besar.
Ya saya harus nge-upgrade diri gitu.
Yuda menang di, kalau secara ini ya, secara skill, secara semua Yuda menang.
Sebelum era digital, sebuah film disimpan dalam bentuk pita seluloid.
Antivirus itu ya katanya bisa menolong, tapi sebenarnya tidak ada obatnya.
Cuman kan gue tuh pengen apa ya? Gue sih masih ter-challenge dan masih punya passion di sini gitu.
Dari pengalaman masa angkutan Lebaran tahun sebelumnya, pelanggan kereta api untuk tujuan mudik lebih banyak memesan tiket mudik 30 hari sebelum masa cuti Lebaran.
Di dalam negeri sendiri yang sebenarnya itu luar biasa besar gitu.
Everybody, even Michael Jordan.
Supaya bersembilan itu harus punya independensi sendiri-sendiri.
Ya, sangat sangat lemah ya.
Dengan tujuan supaya anak-anak kita mengenal.
Cuma lauknya itu macem-macem, plus yang wajib tuh di antaranya cumi hitam sama bam.
Nah, Anda nantinya akan dapat mendengarkannya.
Nah, kalau kita bicara juga dengan peta konstelasi politik, Mevri,
Serta membantu menjaga kebersihan lingkungan dan menyelesaikan berbagai pekerjaan.
Tetapi ada juga pihak yang mengontrol kekuasaan itu.
Jam 7 udah mulai latihan tuh start sampai jam 9.
Bapak saya juga ya satu berapa ya kira-kira, berapa opa ya? 180 lah kira-kira.
Yang kedua, kita lihat dengan harga yang cukup tinggi.
Memupuk bibit calon sineas muda dari selatan Jawa Tengah. Monggo.
Prabowo Gibran baru melewati pintu masuk ini.
Namun memang kegiatan saat bulan Ramadan itu memang lebih banyak berpusat di masjid-masjid.
Dalam hal ini kalau kita nyatakan di dalam klasifikasi industri penerbangan.
Dan itu terbilang cukup kompleks ya Pak, karena melibatkan lebih dari 500 kreditor.
Informasinya yang dipegang sampai saat ini masih bahwa PC ini menjadi korban kekerasan seksual.
Tekuk lutut juga nggak tahu apa itu tekuk lutut.
Jadi secara kualitas sebetulnya kita tidak perlu meragukan gitu ya.
Yang kedua, jalan intensifikasi, meningkatkan produktivitas.
Tetapi adalah soal praktek yang diperlukan oleh para mahasiswa.
Nah, vaksinasi untuk anak dan lansia juga digencarkan oleh Komisi Kesehatan Tiongkok.
Diambil dari nama lama Gresik. Bandar ini artinya pelabuhan, karena berada di kawasan sebuah pusat perdagangan.
RTH ini sendiri memang ternyata ya.
Seperti apa? Yuk kita masuk yuk, kita lihat seperti apa sih.
Terus ya kita kirim ke 50 klub gitu.
Banyak ada yang membantu baik relawan-relawan yang dari luar Sumatera Barat maupun dari luar Kabupaten Tanah Datar.
Seblak yang dimasak dan disajikan sekaligus di wadah mangkok unik terbuat dari tanah liat.
Jadi sebetulnya itu kan soal ewuh pekewuh aja.
Rifana, Anda bisa lihat di dalam restoran ini yang sudah mulai hadir begitu teman-teman dari kalangan muda ya Timnas Amin.
Dan PKS sepakat dengan catatan.
Tolong dilihat bahwa mereka ini adalah menyisihkan uang dari jerih payahnya.
Yang passingnya belum bisa digantiin.
Yakni dengan menggelar kedelai yang sudah matang hingga dingin secara alami.
Di Masjid Al Mubarok, Kabupaten Kediri, Minggu malam.
Sekarang kan kalau kampus, apalagi maba-maba kan taunya.
Untuk data ini jumlah yang meninggal 23 orang, kita berduka dengan ini.
Kepenghuniannya tidak otomatis kemudian mereka jadi legal. Gitu.
Motivasi apa sih sebenarnya yang tanemin dalam diri?
Tadi gimana Jul baca tus lejur gimana yang benar?
Tetapi bergabung dengan pemerintahan.
Dan saat itulah masyarakat mendukung, support banget.
Buah beri yang di blender dengan susu dengan topping es krim vanila dan kismis.
Jadi ketika memilih jalan sunyi.
Baik itu roda 4 maupun roda 2 itu bisa mendapatkan economic of scale secara cepat.
Tapi saya penasaran kalau di Indonesia ini kan sangat banyak ya hal-hal yang sangat identik dengan Ramadan.
Masuk klub udah dikasih ini, kamu tahun ini main sini sini sini sini sini sini, tahun depan main ini ini ini.
Nah, beresin di target kamu. Kalau selama kamu targetnya nggak mau ke profesional gitu.
Sehingga kesekjenan itu hanya fokus ngurusin apa yang dilakukan dalam pekerjaan di DPR.
Apakah ini bisa dibatalkan?
Dan Chief Imam Mufti mengatakan bahwa Ramadan tahun ini sebenarnya bisa dibilang berbeda dengan
Juga orang tuaku, keluargaku semua atlet.
Untuk setiap porsi dari menu makanan yang diberikan?
Setelah 3 tahun berlalu, pensiunan pegawai BUMN perminyakan tersebut belum menerima apa yang menjadi haknya.
Tapi saya bayarnya satu sumber dan budgetnya ada.
Jadi nggak seru kalau sudah diungkapkan.
Ratusan, oke, ratusan ini dalam berapa? Dari 2017 itu sudah berkembang menjadi ratusan? Bukan.
Dari 10 channel ini, 5 channel memiliki subscriber lebih dari 100 ribu.
Solusi yang paling pas gitu. Anda melihat ini juga atau tidak?
Semuanya kalau nggak empat tiangnya enam.
Biaya pengelolaan organisasi di desa.
Pak Reza, sambil kita menunggu detik-detik mungkin sekitar 23 menit lagi jelang debat Capres 2024.
Karena itu beda.
Hukum bagi pemerintah terkait dengan LHKPN.
Kita pertimbangan mereka kami tidak tahu.
Karena mungkin saya juga kurang.
Kemudian Bang Abed menjawab bahwa saya belum bisa menyampaikan secara detail.
Kita lihat kehadiran Anies dan juga Muhaimin tampak didampingi oleh.
Apa lesson learned juga untuk kita.
Tapi DPR jangan cuma gebrak meja, buatlah regulasi.
Lalu gerbang tol Kalikangkung dan gerbang tol Warugunung.
Bandung-Bandung juga meskipun mendapatkan perlawanan yang sangat ketat.
Nah, rupanya undang-undang itu harus ada peraturan pemerintah untuk pelaksanaannya.
Sempet gue latihan ini, latihan apa?
Jadi sebenarnya kalau misalnya kita masyarakat awam punya kekhawatiran soal pneumonia misterius ini cukup beralasan.
Di mana Little Bandung ini sebagai brand kita ada beberapa jenis Little Bandung.
Meski demikian, Mahfud MD memberikan penjelasan terkait kriteria calon presiden wakil presiden.
Tapi saya beruntung di ya ada yang jawab, ada yang menarik jawab.
Dengan lebih dari 1 juta rumah tangga di Australia yang menggunakan penitipan anak pada tahun lalu.
Dan kemudian akhir karena disiram terus.
Atau dikerjakan atau mungkin menjadi profesi yang lebih menjanjikan lagi gitu.
Nanti pendistribusian bantuan-bantuan itu akan diatur oleh posko di.
Lebih ke arah yang harus ditirunya tuh lebih ke
Gue biar terpacu gitu sama kayak gitu.
Bocah berusia 10 tahun itu mengalami luka serius di bagian kepala.
Nah, kalau dia tidak memberikan keterangan.
Ada 5 bidang utama yang kita kerjasamakan dan MOU ini pun berlaku untuk 4 tahun ke depan.
Tidak ada gedung gotik yang jumlah tiangnya itu ganjil.
MVP nih, aduh harus 3 point nih, harus ini, harus itu, enggak kan.
Di mata mereka tuh pas, kan.
Akhirnya waktu itu ya itu dia.
Jadi cocok nih untuk mengawali hari.
Kemudian ada bukti English.
Campur tangan dari DPR ya. Ini.
Soal aktivitas tadi ya di Laut Cina Selatan.
Indonesia juga mempunyai reciprocal.
Maksudnya Mbak Dea pulang gitu kayak disambut lah.
Yang dimanipulasi sejak awal.
Di sekolah Perancis gak ada kelas bahasa Indonesia. Pas
Yang pasti kan di mana hak kita kan gitu kan ya.
Dikerjakan dan dikelola oleh pemerintah.
Tarawihnya kapan, sahurnya kapan, buka puasanya kapan tuh Pak?
Kedua, De Gea nggak diperpanjang atau diperpanjang diberi offer tapi De Gea menolak. Oke. Kemungkinan besar.
Yang memang di situ ada kritik, ada hiburan dan sebagainya itu kan.
Harusnya hub itu bisa kita lakukan di negara kita sendiri gitu ya.
Nah, yang juga menarik selain soal paparan dari Megawati Soekarno Putri.
Sebagian kecil aja, mungkin sekitar 1 hektar lebih lah.
SMP loh, ada seekor wanita cantik.
Yang kedua, siapa yang punya daya tawar tinggi?
Maka kita punya project pada saat itu adalah.
Kami bahas pagi ini dengan Mariadi Santana, perencana keuangan.
Sedangkan yang kedua, golongan yang kedua, itu yang keterbangunan.
Bahwa sosialisasi ini perlu terus kami tingkatkan.
Lantunan solawat yang mengiringi tarian atau gerakan rodat ini.
Jadi benar-benar dikaitkan dengan performance.
Dengan cara yang tidak biasa tadi ya.
Karena kita di satu sisi kita menyediakan tempat tapi tidak boleh datang, orang juga kalau kita lihat dari tahun lalu di tahun ini.
Karena berdasarkan temuan baru yang kemarin disampaikan oleh Komnas Perempuan.
Tiga dari WRI. Kantor kita keren, keren, keren.
Nah, bagi perempuan itu adalah kendala yang sangat besar gitu ya.
Selain itu, pemerintah juga perlu membuat gerakan integral.
Ide dasarnya adalah menciptakan seni dalam sebuah kode QR yang kini semakin banyak digunakan.
Negara lain juga punya standar beda-beda.
Ia didiagnosa mengalami fibroadenoma mamae.
Kelly malah masih rutin banget main sampai sekarang ya.
Kegiatan ibadah di sana?
Ya Prof, kalau Anda tadi memberikan sedikit ilustrasi.
Serta perempuan dan iklim gitu ya, lingkungan.
Berarti komunikasi terhadap warga itu penting juga, gimana caranya kalau misalnya udah terjadi panas kayak gini.
Jadi untuk tahun ini misalnya.
Jadi ada dua titik di lokasi asal dan di lokasi tujuan.
Melebihi apa ya dari pegawai-pegawai yang sudah kelas tinggi gitu.
Jadi katakanlah ini bisa berbentuk ada transfer gitu ya.
Ketika nggak sesuai ekspektasi dia, ih kok katanya hebat, kok katanya pemain terbaik, kok kayak gini katanya. Iya.
Kemudian juga masih belum terlihat begitu ya Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri karena tadi ada cukup banyak iring-iringan yang hadir.
Ya, under pressure dia bisa masih bisa main gitu.
Hari ini episode berapa nih, Bu? Berarti?
Bagi Partai Gerindra agar ya ke depan bisa menang.
Kegiatan ini bisa melatih stamina, membentuk otot kuda.
Album cover yang dia lagi bikin.
Kemudian diselipkan dari pencapaian-pencapaian Pak Jokowi dan juga arahan-arahannya.
Tetapi setelah polisi pergi, para penyapu uang ini malah kembali ke jalan.
Bahwa ketika Presiden Joko Widodo menjadi Gubernur DKI Jakarta kemudian diberikan mandat baru sebagai calon presiden usungan dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Situasi terkini mungkin dari lapangan.
Sama-sama diburu dari rengginang sama yang kerupuk juga sama-sama banyak peminatnya.
Nah, itu yang perlu diatur lagi.
Pada 2019, lahan pertanian kedelai di Grobogan masih seluas 60.000 hektar.
Penanaman modal ini harus dilakukan lewat RUPS.
High tech, maka ini juga bisa transfer knowledge kepada aparat pemerintah di Kota Bandung.
Ya, buat generasi yang berikutnya.
Duit.
Jadi ada stigma di masyarakat kita bahwa kalau sudah menjadi lansia itu.
Ada namanya konsep GON ya, GON.
Tadi ada yang very localized, urban karena polusi di daerah itu sendiri atau produksi ekonomi.
Serta kemudahan pembayaran langsung kepada pengembang.
Iya, itu pasti di bawahnya itu.
Terus tapi kalau main di Europe, fundamentalsnya jauh lebih bagus.
Dari kecil tuh gue nggak ada tahu tentang basket.
Kami percaya bahwa upaya-upaya yang kita lakukan dari sisi pelayanan,
Di Indonesia, setidaknya ada lebih
Harus mensyaratkan bahwa transaksi itu digunakan atau diperoleh.
Tapi kalau lagi ke belakang kupingnya itu lagi standby.
Menyebut dari total 3,3 juta tiket yang disediakan selama masa angkutan Lebaran,
Kan banyak orang kalau udah ngelihat ke masa lalu,
Dalam konteks ini kita bisa mengerti kenapa Indonesia melakukan pembelian alutsista dalam jumlah yang besar.
Apa namanya, dia akan bersekolah di Amerika mudah-mudahan.
Karena tadi ketika ada fasilitas yang tidak tergunakan akibat tidak adanya penumpang.
Upside down. So what used to be safe is now dangerous and scary.
Gitu. Jadi sudah mulai di bulan Agustus.
Sementara yang diajukan dari Kemenpora melalui Pak Hamdan Hamedan itu 30 pemain diaspora.
Ya kalau di ring ya mungkinlah setara apa ya, kita nggak bisa memastikan berapa jumlah nominalnya.
Maka jalan keluarnya itu adalah investor masuk.
Karena mereka yang menentukan apakah uangnya mau taruh di situ atau tidak.
Sementara itu Ahmad Fadul Pamungkas sudah 11 tahun menghuni Pondok Metal Taubat Sunan Kalijaga.
Dibandingkan tim di luar Bandung dengan Ko Riki?
Kondisi FAM sangat umum terjadi pada wanita.
Selamat pagi, ya baik. Terima kasih.
Malah di kategorinya ada Royal VIP Box, kemudian ada yang kedua ada Deluxe Box, kemudian ada Tribun.
Dan kita rekrut itu bukan apa istilahnya. Kalau zaman sekarang memang banyak yang udah jadi kita ambil.
Karena menurutku ya levelnya jauh lebih tinggi di Eropa.
Tapi kan waktu itu nggak fokus juga coach 3 nya, jadi mungkin nggak kepegang ya Chen ya.
Saat ini diperkirakan ada ratusan jenis sambal.
Konsumen, ternyata kok banyak yang suka gitu loh. Akhirnya nanti memenuhi kebutuhan konsumen.
Di antara pemain apa masyarakat awam yang nontonin timnas gitu kan.
Jadi memang ketika dunia itu inflasi tinggi ya, kemudian supply chain bottleneck,
Perjalanan panjang dilewati oleh CLC Purbalingga dalam menggelar Festival Film Purbalingga.
Vildan akan memilih tim di Bandung tanpa Koriki.
Itu akan direplikasi dalam pemilihan umum kepala daerah November 2024 nanti.
Kemudian karya film-film anak-anak dari SMK YPLP Perwira itu diterima di masyarakat.
Yaudah kayak air aja ngalir gitu.
Mbak Allegra, ini kan PR-nya dari periode sebelumnya masih sangat banyak.
Artinya PDIP mendapatkan dukungan kepercayaan dari publik melalui pemilu.
Mengendarai sepeda motor, perjalanan menuju wisata alam New Selo ditempuh sejauh 22 km dari pusat kota Boyolali.
Respect banget sama mereka, sama orang tuanya.
Di situ saya kan bisa buka usaha.
Karena saya belum ke mal-mal tadi yang Mas Yuswo sebutin.
Kare dengan aneka olahan kepala kambing dan jeroan kambing.
Nah, ini dan yang juga menjadi penting adalah ketersediaan infrastruktur.
Mas Alvin, yang menarik mengenai modus menyembunyikan harta ataupun transaksi ya.
Menikmati kuliner kambing di pagi hari pun dianggap bisa menambah stamina untuk aktivitas seharian.
Perkenalinnya dengan pantun dong ya.
Lu udah dapet pengalamannya, kata Coach Net gitu.
Labirin ini berupa perosotan piano yang lampunya dapat menyala saat ada yang meluncur.
Kerjanya nggak masuk akal sih, tapi masuk rekening gitu aja.
Waktu itu kan ya ada beberapa drama lah yang emang ini.
Tapi kita nggak dapet gaji sama sekali.
Ini dia. Orang tua ini lanjut usia juga didorong untuk melakukan vaksinasi.
Pasti datang gitu loh. Oke.
Resah gara-gara statement.
Nah, untuk syuting pun saya tidak ikut.
Setiap hari selain belajar sholat, Sony mengaji.
Bahwa kami dari pemerintah Kota Bandung sengaja hadir di kota Melbourne ini dalam rangka rangkaian.
Jadi satu bulan pun bisa kita laksanakan 2 minggu sudah.
Jadi situasinya sangat membingungkan.
Setelah memesan, saya lanjut mengambil nasi yang uniknya bisa diambil sesuka hati.
Ya, mungkin ada masalah pride ya, prestis gitu dari daerah, kenapa kok dulunya internasional jadi tidak internasional.
Oke, saya mau ke ICW dulu nanti baru dijawab sama Mas Johan Budi ya.
Apa saran Anda untuk para pengusaha startup yang saat ini kembali berusaha untuk tetap lepas landas?
Isinya adalah nasi sedikit, kemudian oseng tempe yang sekarang di.
Bagaimana pengungsi kami ada air bersih, selimut, dan yang lainnya.
Memang telah terjadi kemarin puncaknya pada hari Sabtu di 6 April 2022.
Pencegahan dan pengendalian epidemi yang efektif.
Dari peralihan atau substitusi dari bahan bakar minyak ke listrik dengan bauran energi terbarukan yang lebih besar.
Peluang peluang yang dia dapat gogol itu.
Jadinya pemain mereka nggak punya pemain yang one on one.
Ada dua kategori yang dilombakan, yakni kategori kucing anakan dan kucing dewasa.
And one thing for sure, whip ini tidak menyakitkan ya.
Dan kita lihat di sini, ini adalah daerah-daerah di mana infeksi pneumonia misterius ini ada di Tiongkok.
Nah, opportunity dan expose itu domain organisasi.
Oh, ada di atasnya gitu ya. Iya. Nggak tau.
Robi Sofwan Amin, Cilacap, Jawa Tengah.
Ada pemain Asia nih.
Kemudian juga mereka merasa kalau harus terbang, misalkan kemarin saya baca di Palembang, mereka harus ke Jambi dulu atau ke kota lain untuk ke Singapura atau ke Malaysia.
Daya tariknya itu sebenarnya dapat. Oh.
Jadi tetap kayak ya udahlah sama-sama main, sama-sama latihan kan.
Enak otak sama dagingnya.
Baik, sebenarnya saya caleg muda dan juga perempuan gitu ya, ini suatu dorongan yang besar dan menjadi motivasi sebenarnya.
Kalau sesuai skill di NBA jauh lebih jago.
Akhirnya kelar gue pindah akhirnya.
Izin prinsip PT Sukses Indonesia Anugerah Properti telah habis masa berlakunya pada pertengahan 2000.
Di sisi lain, kekuatan partai politik di DPR kemungkinan besar akan lebih banyak diisi partai-partai pendukung Prabowo.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya Mbak Faiza Riani, Corporate Communication.
Pak Irfan, tadi Anda katakan memang secara internal perlu adanya restrukturisasi yang tepat ya.
Pokoknya kalau terkait dengan undang-undang itu.
Berarti masih ada interest lah ya. Ya, masih.
Dan sekarang masih menunggu kehadiran dari cawapresnya yaitu Muhaimin Iskandar yang masih dalam perjalanan menuju ke lokasi saat ini.
Anaknya ada yang Indonesia full, ada yang Perancis juga.
Di bangunan cagar budaya ini ada kafe yang menyediakan beragam kuliner yang sayang untuk dilewatkan.
Umurnya berarti jauh banget apa gimana sih?
Seluas 45 meter persegi.
ini sudah meramaikan pintu masuk begitu dengan atribut berwarna biru muda yang memang akan masuk karena memang seperti yang anda bisa saksikan di layar kaca anda
Dan sejatinya saya menilai Mas Reza ya, hari ini sebenarnya sudah menjadi oposisi sebelum waktunya gitu loh.
Sama seperti yang terjadi COVID-19 beberapa tahun lalu.
Dan juga Kementerian Luar Negeri telah memberikan rekomendasi kepada pemerintah Kota Bandung.
Udah masuk episode yang cukup gak nyangka juga sih gue.
Dipersiapkan oleh partai-partai.
CLS sudah nggak main lagi kan?
Karena tak ada titik temu, pada 2020 Meliana dan sejumlah konsumen.
Nah, nanti ketika sudah di mamografi,
Sebesar 825 juta SEPA bentuknya adalah suatu utang dengan jangka waktu 9 tahun.
Cuma bertahan, nggak ada keuntungan lebih, belum ada.
Ya, makanya itu dia, kita bisa konsisten seperti itu.
Mereka waktu kita ambil itu masih setengah-setengah jadi.
Itu kan jelas sekali kalau di dalam Permendagri tentang aset desa dan keuangan desa.
flutomer menunjukkan gejala yang mirip dengan cikungunya
Ada dust atau kotoran yang menempel pada fisik seluloid itu sendiri, kemudian juga ada scratch.
Yang memiliki reputasi baik sebelum membeli, menjaga kerahasiaan password di marketplace, serta dompet digital itu sendiri.
Dan kerjasama ini pun juga diketahui dan disupport oleh KJRI Melbourne.
Namun dari mereka membiarkan apa yang akan terjadi ya terjadi.
Kira-kira mudah nggak ya menjadi seorang perawat kuda atau groomer?
Tetapi kemarin pemberian satu minggu 42% balita sudah naik berat badannya.
Dan saat ini berada di hotel dan kebetulan makanan sahurnya itu akan diantarkan pada pukul 4.30 nanti.
Ya, tadi kita sudah dengarkan statement dari Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto yang mengupdate kondisi di sana.
Mas Wana, pemenang tender proyek pengadaan gorden rumah dinas DPR.
Apakah sudah ada perkembangan terkait hal ini karena memang dana yang dijanjikan cukup besar?
Pada awal 2023, Polda Metro Jaya menetapkan tiga orang tersangka dalam kasus ini.
Perasaan terbuang atau diungsikan.
Misalnya tadi penjelasan Rifana tadi di dalam opening ya.
Itu kan benar-benar mesti hasil tuh mesti maksimal di situ kan.
Jadi tidak tampak yang demikian.
Supaya semangat untuk berkarir di basket segala macem gitu.
Karena kalau dia rusak gitu ya, ya seperti apa sih kerusakan fisiknya tuh ada melengkung, kemudian juga ada sobek gitu.
Bagaimana kemudian Anda akan memprediksi penampilan dari ketiga capres ini, terutama di bidang geopolitik dan juga hubungan internasional gitu?
Apa namanya, meninggalkan keinginan publik.
Pada saat disuruh bermain dengan sistem, nggak sanggup.
Yang dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Jadinya sampai kita udah punya jadwal sampai tahun depan.
Dengan sendirinya karena satu dan lain hal.
Nicholas Yuda menyebut, tren NFT yang cukup masif di masyarakat menyebabkan celah modus penipuan yang sering terjadi seperti rug pull dan scamming.
Ya, standar harganya 18.000.
Seperti halnya working holiday visa.
The idea of naming and shaming providers that are just charging over the top fees makes a lot of sense to me. I made the point when our cheaper childcare laws came in a couple of months.
Bagi pemohon paspor di bawah 17 tahun masih diberikan paspor dengan masa berlaku 5 tahun.
Yang kedua, satker di kesekjenan.
Mereka melihat ternyata dimungkinkan.
Ada sekitar 23 varian rasa yang dijual mulai dari Rp50.000 sampai Rp55.000.
Banyak pertimbangan akhirnya saya ambil waktu itu.
Jadi transportasi, gedung-gedung, AC misalkan salah satu juga, itu kan menyumbang banyak panas ya.
Dimasukkan dalam APBDes, ini namanya bagaimana?
Karena emang di Europe gitu, cara mainnya physical banget.
Warga di Yogyakarta dan Surakarta memang sangat mengenal nasi kucing.
Secara volume dia juga cukup banyak. Cukup banyak.
Ada perbandingan kualitas hidup tidak sih, Mbak, sebenarnya?
DPR kan setuju revisi PKPU berdasarkan putusan MK. Nah, itu kira-kira berkonsekuensi terhadap hasil putusan MK MK nanti nggak?
Jadi sebenarnya tadi kalau misalnya kita disinggung tentang gimana caranya gitu ya.
Nah, kalau ke lingkungan sendiri, ya heat wave itu sebenarnya dampak ke lingkungan sih udah pasti ya.
Dengan adanya undang-undang tersebut, maka tanah aset desa atau sebutan lainnya yang dinamakan bengkok itu menjadi pendapatan asli desa.
Peraturan KPU-nya tetap.
Lorenzi Agata, Fajar Ahmad, Jakarta.
Pasti akan untungnya saya rasa dulu akan itu gitu loh.
Di zaman revolusi teknologi 4.0, menghasilkan uang dari rumah bukan menjadi hal yang aneh untuk dilakukan.
Kekuasaan kehakiman pasal 17 ayat 7.
Nah, selama investornya tutup mata tidak masalah.
Dan saya ikut. Makanya waktu itu saya 2011 sampai 2012 itu saya mondar-mandir Jakarta Singapura setiap minggu saya mondar-mandir tuh.
Tanpa wujud yang nyata di lapangan.
Sehingga orang nggak perlu ada di jalan dan lain sebagainya.
Editing itu mereka dalam pelajaran itu sudah ada ya.
Ngupgrade diri saya dulu aja sebelum sama tim gitu.
Saya ditemenin oleh seorang Gen Z.
Untuk ibu-ibu kan tinggi itu.
Di tengah dominasi kedelai impor di pasaran,
Makanya mereka sudah waktunya untuk making profit dan kapitalisasi pasarnya harus bisa di harga sahamnya di bursa mesti harus dipertahankan bagus.
2002 itu kan 2002 atau 2002, 2003, 2 tahun, 2004.
Di situlah pusat-pusat kegiatan umat Muslim saat Ramadan mereka.
Iya, menemukan angka 18.000 itu dari mana?
Nah waktu itu gue coba ikut sampai.
Masalah orang kira kalau lu punya bakat.
Kedua, melapor ke PPS, PPK, atau KPU kabupaten kota asal maupun yang dituju dengan membawa KTP elektronik atau KK.
Nggak ada motivasi lagi gue.
Nah, itu gimana tuh kalau boleh cerita sedikit aja?
Kemudian, nah ini tambahannya, ada merah merah, kemudian ada blister.
cv sujine produsen benih kedelai di desa tengah jawa tengah
Dan rumah ada di pantaran sungai yang dialiri Gunung Marapi ini juga penuh dengan lumpur.
Dari sumsum tulang belakang itu disuntik ke situ.
Apakah bisa meyakinkan publik dan juga masyarakat internasional terutama ya, seperti apa visi misinya membawa Indonesia untuk bisa lebih berdaulat lagi dan dihormati di mata internasional.
Fungsi sambal sebagai penggugah selera makan.
Satu-satunya negara dari G20 yang diprediksikan akan mengalami bonus demografi tertinggi pada tahun 2040 mendatang.
Karena kalau kita berkaca dari koalisi-koalisi lainnya, mulai dari koalisi perubahan dan perbaikan.
Dampak banjir ini, Pak Eka, apakah benar jumlah warga Anda ini 1.000 yang terdampak atau bahkan lebih?
Yang tadinya diharapkan memberikan cuan dalam waktu dekat.
Jadi tidak mungkin Bupati Banyumas dengan Purbalingga itu setaraf.
Ya inilah kebijakan pelatih masing-masing.
Dengan Sinta Septiana Nugraha ini.
Bahunya bagus, tangannya juga elbow bagus.
Pengembang menjanjikan serah terima unit pada 2025.
8:30, 2 hours, right? And then 9 o'clock, sometimes I don't have school until 11 or 1 o'clock, depending on schedule. Yeah.
Di pantai, latihan fisik di pantai.
Orang tua itu tak naik perasaan itu durhaka.
Yang penting harus masuk 7 kali.
Salah satunya adalah dari AHU.
Jaka Santosa Sudagiono mengatakan.
Izinkan saya melihat dari push factor dan pull factor.
Kendati demikian, menurut pengamat tata kota dan kebijakan publik Agus Pambagio,
Nah, attitude ini yang harus disampaikan.
Punya kontrak sampai lu pensiun kan?
Dan kita juga mungkin akan ada Little Bandung, kultur budaya dan lain sebagainya.
Meracik aneka jeroan ini dengan potongan-potongan kecil.
Seorang kreator karya digital NFT, Henry Yusman pernah mengalami modus rug pull saat bekerja sama dengan klien yang tak ia ketahui secara pasti reputasinya.
Selain itu juga penumpang bisa dengan cepat masuk atau keluar bus.
Ruko, dan kaveling kepada konsumen.
Karena kalau di tengah jalan dia ingin mengisi listrik.
Dan tidak diatur dalam undang-undang serta peraturan pemerintah.
Ya karena harga 15.
Menjadi hal yang harus Anda perhatikan bagi Anda para pencari rumah.
Ini setuju atau nggak setuju?
Itu sekjen punya pertimbangan kenapa harganya segitu. Gitu.
Saya udah salah satu pemain termuda.
Yang ketiga, ngapain manggil si Firdan?
Artinya pemerintahan Pak Prabowo.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Tentu ini adalah ranah yang di luar dari Kementerian.
Gitu Mbak Ayu ya. Contohnya yang dilakukan di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Dan sekarang kondisi laut ada masanya kan.
Nah, seiring berkembangnya zaman, saat ini jamu telah bertransformasi menjadi minuman yang kekinian.
Itu yang punya klub adalah multinational, perusahaan besar.
Ada garis merah di sini, itu artinya akan ada antrian jelang masuk dan besar kemungkinan di dalam rest area ini terjadi kepadatan.
Dan saya lagi
Tentu kami di BRT.
Dan Rp5.000 pada pukul 16.01 hingga 21 waktu Indonesia Barat.
Ya, sebenarnya kalau dibilang bagaimana suasana Ramadan di Hong Kong,
Minum, akses air minum yang banyak di beberapa negara lain biasanya kayak gitu. Iya, iya, iya.
Ada fee yang harus dibayarkan, tentunya ini akan menambah juga tanggungan atau beban kita dalam melunasi kredit ataupun cicilan yang melilit tersebut.
Jadi RUPS Garuda yang insya Allah akan kita lakukan.
Kalau kita nanya ke anak-anak zaman sekarang ya, ke anak saya, teman-teman anak saya, salah satu cita-citanya apa? Jadi YouTuber.
Ya, jadi peraturan pelaksanaan undang-undang tentang desa itu sudah dua kali direvisi.
Tapi orangnya itu berjasa, maka kita puji.
Karena udah diminta juga siapa yang akan berangkat ke sana.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, dan Balai Besar KSDA Sumatera Utara.
Nah itu pas lagi Kak Adi ditawarin apa Popnas ya kayak waktu itu ya, 2009 ya?
Kekuatan yang setara untuk menjadi penyeimbang.
Usai tersangka diinterogasi penyidik di Mapolresta Magelang, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Ayo segera urus pindah memilih Anda karena suara Anda sangat berarti untuk Indonesia yang lebih baik.
Sebelum menikah, ia memutuskan membeli satu unit apartemen 26 meter persegi di Meikarta. Bebas
Pasangan Anies dan juga Muhaimin menuju ke Istora Senayan.
Seperti apa nih Prof Anda melihatnya?
Ia mendatangi manajemen di kantor pusat pengembang.
It's evolving. Now there is social media, there's Instagram. What's next? There will be a new app coming. Who knows? Yeah, that's it. Yeah. Maybe you guys
Sempet ada kesulitan gitu gak sih? Kalau di
Emang iya, dari sisi bapak maupun sisi ibu gitu loh.
Ya, ini memang pada satu wilayah di Depok dari 11 kecamatan yang ada.
Sambil mengikuti irama dari tabuhan terbang.
Oke, 15 tahun udah jadi YouTuber ya.
Iya, gue kalau pandemi ini udah kelar tuh gue mau bikin Depok, apa namanya, bikin acara di Depok Nation.
Kira-kira siapa yang memiliki pikiran
Salah satunya yang menjadi fokus.
Berdebat keras, godok-godok meja, bagus itu.
Untuk tembak last shot ya Mario lah.

Pakan kuda mengandung protein dan juga serat kasar.
Saya nunggu kepastian ya kan begitu.
Mantan Gubernur Jawa Barat yang juga TKD atau tim kampanye daerah Prabowo Gibran.
Atau menginginkan apa yang diinginkan oleh rakyat.
Udah di lapang, jadi jam 7 udah langsung masuk ke drill latihan gitu, bukan mulai lagi pemanasan.
Nggak tahu ya, punya magnet sendiri sih menurut gue ya.
Sehingga mungkin kita jadi nggak bisa berkeringat dan.
Untuk menempatkan pada posisi tempat khusus.
Film-film mereka akan diputar perdana pada Festival Film Purbalingga yang digelar dengan layar tancap.
Dia baperan dan kelihatan di lapangan kan.
Kak Adi udah nyinggung juga pindah dari Hang Tua ke PJ.
Misalkan mereka nyediain danau lagi di sebelahnya. Mm-mm.
Dan berikut datanya yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Dia tuh ngajarin gue post play segala macem gitu.
Maksudnya dari lihat bentuknya aja, terus gambarnya aja juga mudah buat dibuat, Mas.
Belum, kayaknya minggu depan. Depan.
Dia mulai eksis sekarang, dia ngasih quotes.
Dan nanti karena nature customer itu hidup di dua alam, Mbak.
Di saat harus mudik, para penyapu ini semakin tambah banyak.
Sempet sempet ada kayak gitu gak sih pas lu udah di Hang Tuah ya, Kak?
Ya udah lumayan banyak lah yang gue kenal.
Seen the cost of childcare on hour on average drop by 14%.
Dan rawat pasien gejala ringan ini di klinik.
Ini untuk penutup obrolan kita siang hari ini, kita ada games nih, Jul.
The Big Four itu pertama Tokopedia, kemudian ada Shopee, ada Lazada, kemudian ada Blibli, dan kemudian Bukalapak ya.
Banyak kan anak PNS yang jadi PNS juga gitu.
Serta bisa diaplikasikan di masa pandemi ini.
Ada sekitar 12 desa.
Abu itulah yang mengendap ketika air hujan itu yang turun ke bawah.
Zaman dulu kan basket ada.
Hakim dan ada lima perkara.
Meskipun belum memenuhi pesanan belasan ribu konsumen,
Merespons pasal demi pasal yang ada di dalamnya.
Misalnya kalau nanti misalnya ada tawaran kerjasama pembangunan dari Cina. Tentunya seorang Anies akan membandingkannya dengan Amerika Serikat dan.
Jadi buat orang-orang yang sudah jenuh akan suasana kota, akan suasana pekerjaan, kita ajak ke alam untuk membuat kopi di sini.
Jadi seperti ini ya, penampakan nasi Madura itu benar-benar meriah banget.
Sebelum mencoba, lebih baik saya kenalan dulu nih.
Sehingga tidak semua partai politik itu ada dalam genggaman.
Nah, tahun depan kan nih gue lagi.
Dan roda mobil itu menjadi 51 unit.
Apa bedanya generasi gue sama generasi sekarang?

Ternyata Pak Lurah itu kode.
Nah, ini berarti mendukung karya anak bangsa juga gitu ya.
Memang tambah jauh sepak bola itu kan menjadi industri.
Sehingga mereka berhasil menyerap tenaga kerja yang bagus-bagus.
Ada beberapa kerja sama saya kan.
Jadi makanya kenapa PHK segala macam bukan hal yang aneh, karena PHK itu cara paling mudah untuk cutting cost.
Karena nggak ada liga kelompok umur.
Yang satu angkatan dengan Sofia Lacuba gitu kan.
Ya, udah nggak usah cepet lah.
Maksudnya Perancis juga, les Perancis juga.
Lembaga pemantau transparan itu hanya.
Sudah bergabung melalui sambungan virtual dengan peneliti Transparency International Indonesia, Alvin Nicola.
Para peserta nanti diharapkan untuk.
Dan masuk dalam kategori yang nggak maghrib-maghrib nih.
Dia baik ketika maksimum orang dari first mile ke last mile itu hanya pindah tiga kali maksimum.
Nah, masa pemain nggak bisa? Pemain kan punya hak juga.
Merupakan sebuah perusahaan yang memang berbeda.
Maka dari itu mereka nggak jor-joran.
Kenapa lu tidak bisa ambil?
Terhadap aturan-aturan bagi pelaku perjalanan dari luar negeri.
Terkenalnya di sini Pondok Kapal yaitu.
Ia kembali dijanjikan unitnya diserah terimakan pada 2020.
Seni, dan ketangkasan anak. Kaolahan tradisional ini bisa terus bertahan dan terus bisa diperkenalkan.
Ke Filipina. Tahun kemarin Asian Games 2018 saya bawa tim belajar ke Amerika gitu.
Abis selesai itu kebetulan Popnas.
Kalau itu udah di promote gitu.
Beberapa dari mereka yang pernah mengikuti lomba juga mendedikasikan diri di bidang perfilman.
Ya, bercandanya itu kalau dulu kan suka.
Terus pemainnya semua punya insuransi.
Mekanisme pemilihannya dari presiden, pemilihan oleh DPR, ribet itu.
Nah, di sini masjid itu hanya sekitar 5 atau 6 di kota Oslo.
Ya, harus pikirin dulu kalau mau main basket.
Kenapa tidak langsung saja diterapkan satu jenis sistem rekayasa lalu lintas?
Ketersediaan air juga semakin susah. Hmm.
Infeksi dari unggas ke manusia.
Akhirnya Salihamidzic sama Oliver Kahn dipecat.
Yang kita bisa sharing bersama dengan Kota Melbourne.
Kalau penularannya ini luar biasa, sangat menular.
Jika diperlukan memotong bulu atau rambut, tidak apa kok.
Dengan restrukturisasi hutang ini.
Makanya mereka dengan media film bisa menjadi bahan untuk mereka.
Mungkin sekarang apa jadi pelatih basket kali ya kak?
Untuk menyaksikan debat ketiga yang akan dilaksanakan pada pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Si anak-anak yang punya ide-ide untuk basket.
Yang kita alamin biasanya kepanasan luar biasa. Heeh.
Sebelum Anda membeli sebuah rumah, pastikan Anda mengecek beberapa hal sebagai berikut.
Cuman di sini kalau saya bisa sampaikan.
Kenapa petani dan kelompok tani kurang berminat untuk menanam kedelai?
Di Jawa Timur, Kementan berinovasi melalui percobaan tanam kedelai unggul di antara tanaman tebu.
Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 itu yang tentang desa itu sebetulnya apa itu jelasnya?
Wah, itu rame tuh. Si anak-anak yang punya.
Yang lebih penting adalah mereka bisa menggunakan ilmunya.
Nah, kami di tahun ini mendorong untuk kemudian pengawas itu menegakkan sanksi.
Nah, setelah itu juara, saya benar-benar minta pamit ke Mas Erik, saya mundur karena waktu itu dari Singapura kita juga sempat pindah ke Kuala Lumpur 2 tahun, ya kan, sampai 2015. Jadi
Is exposed to a lot of violence in the home.
Dan saya pikir ini yang juga mendorong selain beliau rajin ke banyak tempat, berinteraksi dengan masyarakat.
Kalau dibersihin pakai alat ini, yang namanya Roskam ini untuk mengangkat si
Puma, Puma, singkatan dari Putra Manado.
Cerita tentang perjuangan memupuk minat calon sineas muda dalam menghasilkan karya.
Sehingga bisa menjadi partai pemenang.
Sekian orang yang saat ini disidik gitu ya oleh tim khusus ini.
Dan saya ingin informasikan juga bahwa dana dari pemegang saham mayoritas ini.
Baginya, nasi kucing adalah makanan wajib dan harus ada di setiap angkringan.
SDM kita sebesar 30% tanpa adanya konflik apa pun di dalam tubuh perusahaan.
Nah, ini kan sebenarnya menunjukkan bahwa di internal partai politik juga masih ada kendala.
Dan kita sebentar lagi akan mengikuti debat Capres 2000.
Di masa depan, ya mungkin dalam waktu 2-3 tahun yang akan datang itu menjadi lebih murah.
Ketidakpastian harga kedelai membuat luas lahan kedelai semakin berkurang.
Karena secara jadi lebih aman aja kalau semuanya yang makan dine in udah divaksin, gitu aja sih, Mbak.
Oke, jadi kalau kita ngomongin heat wave sendiri itu ya.
Maksudnya kayak lebih nyaman, terus lebih aman dan lainnya itu nggak apa-apa sih, kalau menurut saya ya.
Kalau kamu dia deketin, kamu attack rim.
Dalam bahasa Inggris ataupun dalam bahasa Indonesia.
Mengenai tujuannya untuk belajar.

Hingga kini warga masih memproduksi tempe secara tradisional.
Dari Ciputat ya. Tadi macet nggak, Pak?
Melalui katadata.co.id.
Semua berkumpul menyaksikan pertunjukan layar tancap di lapangan terbuka.
Mak, Kon tuku buku paket. Ya?
Yang mulai masuk ke tanah air dan ini mendapatkan penolakan dari masyarakat ya.
Rakyat akan menilai bahwa itu adalah bagian daripada apa ya.
Baik, kalau di Tanah Datar bisa Anda rincikan jumlah korban yang meninggal.
Dan adaptasi itu tadi ada dari sisi teknologi.
Atau kita konsultasikan dengan dokter spesialis bedah.
Jadi tadi Mas, sarananya bisa banyak banget.
Dulu tuh kayak anak tiga tuh kayaknya emang rambutnya polem-polem gimana gitu kan.
Tahun pertama masuk Big Eight, lulus Big Eight.
Yang main di SEA Games satu minggu kan biasanya kan itu 10 hari lah, atau 2 minggu misalnya.
Bahwa memang Garuda akan mengambil peran dan berkompetisi di segmen market tertentu saja.
Juga terdapat sebuah kedai jamu racik.
Di sana itu tidak ada tanah bengkok desa.
Yang mulai dikenal oleh masuknya akulturasi Tionghoa ke Indonesia.
Hingga kini flu tomat masih dianggap endemi karena belum ditemukan di luar India.
Itu heran saya, itu siapa namanya?
Tapi kalau sebaliknya ya mungkin lebih bersahabat ya.
Kata kuncinya adalah menitipkan.
Sebenarnya laptopnya dengan spek yang sama.
Yang kedua adalah investasi yang diperlukan untuk bakar duit itu besar sekali.
Ya udah ternyata kayak gini hasilnya jadi kehambat karena cedera.
Dan mengadu teknologi Cina dan teknologi Amerika Serikat dan teknologi Jepang.
Saya lebih ke fokus, ya udah ketika kendala itu ada,
Dari total 250 ribu tiket kereta dalam masa mudik 2023 di Daop 2, sebanyak 111 ribu di antaranya sudah dijual kepada masyarakat.
Ada isu juga yang menjadi sorotan soal pengungsi Rohingya.
Yes, I was with the pencak silat Perisai Diri.
Nah, ini kita ngomong ke awal karirnya Firdan. Sebelumnya kita di podcastnya bareng Reza.
Terus pelatihnya Coach Ahang waktu itu kebetulan.
Ini merupakan mobil yang keluar pertama dari Istana Batu Tulis.
Dari daun itu. Jadi ada cita rasa tambahan.
Nah itu dari smp 1 pindah ke sma 1 ya coach ya berarti?
Tetapi dalam beberapa kesempatan doorstop begitu, Sekjen PDIP menegaskan bahwa PDIP tidak akan bermain sendiri.
Kemudian di 2019 pengumuman Joko Widodo nyapres kembali sebagai capres dari usungan Partai berlogo Banteng ini pada Rakernas di Bali.
Akhirnya disepakatilah untuk pekerjaan tersebut.
Kondisi serupa menimpa William Hadiputro.
Kalau saya tuh kayak inspirasi gitu loh.
Untuk memastikan agar kedelai tidak terendam banjir.
Terus ya beliau yang mengatur itu.
Dan apa kira-kira responnya WHO atas merebaknya kasus ini?
Karena memang ini dari dulu enak banget.
Kalau misalkan dia dengerin ini kan bisa jadi regulasinya.
Kalau gue tuh SMK nasional awalnya di Depok.
Kalau memang alasannya adalah apakah benar Ibu Pc ini tidak ditahan karena memiliki anak balita misalnya seperti itu kan, ada anak-anaknya.
Itu berarti 90% kedelai yang kita konsumsi adalah kedelai impor.
Mungkin yang dipakai oleh masyarakat umum masuk di dalam dokumen kenegaraan.
Lu sempet kayak ada sisi ini gak sih kayak ngedown gitu.
Yang telah diterbitkan oleh pemerintah melalui Peraturan Kementerian.
Dalam pemilihan umum minimal 30%.
Ataupun penegak hukum yang kemudian memanfaatkan LHKPN sebagai pintu masuk.
Apakah kalau misalkan di tempat lain ada tidak sih acara buka puasa bersama yang diselenggarakan?
Aduh, sayang banget kalau cuma ngonten doang, jadi youtuber aja.
Alasan utama seorang Kak Thomas.
Saat di bangku SMA, selain berprestasi secara akademik,
Usai dipanen.
Kakak satu, adik satu.
Harus benar-benar diusahakan.
Masih mau sebelum dia pensiun dari.
Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan memberi kita sedikit ruang karena peningkatan harga avtur yang cukup signifikan.
Ini Ganjar Pranowo tadi disematkan kopiah hitam.
Akan lebih kesulitan, akan begitu terus dong.
Sialan banget gue. Edo, Edo.
Nah, kalau saya kenceng enggak, ngapain harus dikhawatirin coba?
Kalau dikatakan mereka adalah anak ataupun simpatisan dari negara negara tertentu di dunia.
Dan yang kedua adalah kesiapan non balap.
Jadi oleh karena itu saya melihat ini statement positif dari Pak Hasto dari PDIP untuk menjaga keseimbangan kekuasaan agar terjadi check and balances.
Kudu belajar dagang somai.
Saya dapat datanya terakhir presiden yang ke Tanimbar itu tahun.
Tapi kalau ngomongin karir di pelatih kayaknya.
Let's say. They may become more alert or hypervigilant in their body. For
Kita bisa menikmati arsitektur kombinasi.
Jadi maksudnya itu 9 hakim ini sendiri-sendiri.
Dia bilang, gue punya kontrak setahun.
Terutama adalah investor publik yang retail.
Dulu sama Gian Zola lu main ya katanya?
Dekat secara latihan kehidupan.
Melalui laman poskothr.kemenaker.go.id.
Bahwa ini salah satu objek wisata.
Karena semua tersedia.
Kalau tidak anak-anak kita yang kita ajarkan untuk warisan ini, warisan budaya ini, siapa lagi?
Tentunya di mana sih laboratorium hidup yang terbaik bagi Anda, bagi Myanmar?
Kita masih nantikan sekiranya apa langkah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan selanjutnya.
Lalu lintas yang dari arah Bandung atau Jalan Tol Cipularang, Sadang dan sekitarnya.
Bahkan juga untuk addendum tahun 19.
Semoga Arteta belajar dari kesalahannya.
Saya bertemu dengan beberapa pengurusnya.
Di mana tadi kue yang ada sudah sangat terbatas.
Terutama dari para korban pelanggaran hak asasi manusia masa lalu yang masih menuntut keadilan.
Membuat konten-konten yang tidak benar.
Jadi sampai juara 2012, terus kita juara ABL Indonesia Patriot waktu itu.
Nah, langkah yang kedua ini masih langkah awal ya. Langkah kedua ini adalah atur budgetnya.
Eropa kan sekitar 6'5", 6.
Tak sedikit korban masih berharap agar Pertamina maupun pemerintah dapat memberikan kejelasan.

Pengembang pernah mengajukan pertek atau pertimbangan teknis.
Dan mengajukan kepentingan nasional Indonesia.
Kemudian untuk yang mengungsi ada sejumlah 58.362 orang.
Dan juga memilih untuk mengumumkan secara resmi Ganjar Pranowo sebagai capres dari PDI Perjuangan secara daring.
Kalau Purbalingga itu memang buat seni knalpotnya itu memang luar biasa, Mas.
Baik, dalam konferensi pers sore ini sudah hadir Bapak Kepala BNPB, Bapak Letnan Jenderal TNI Suharyanto, SOSMM.
Nah, masyarakat yang ada di sini, di sentra kerajinan kerupuk ikan Desa Gelung ini, mereka sangat bergantung pada cuaca.
Dan itu memang bahkan ya korbannya pun juga sangat banyak.
Dia dulu pernah main di Eropa.
Lalu juga masih banyak beberapa.
Bahkan jadi salah satu peran penting lah di tim juga.
Jadi KPU itu wajib berkonsultasi dalam membuat perubahan PKPU.
Salah satunya dengan skema rug pull.
Karena banyak banget scammer yang mencoba mencari celah seperti itu dengan membuat website-website palsu, mungkin hurufnya cuma mirip banget.
Yang rusak sedang dibantu 25 juta.
Berarti setuju Chan, ini sama, berarti tiga orang.
Dan kebetulan saya di sini kan sedang bertugas meliput di Hong Kong.
Yang istimewa ini. Pernahkah Anda mencobanya? Bakso dari Yakdes langsung ini dengan telapak kaki sapi.
Jadi ya kalau di Oslo sebetulnya sih kalau udah musim panas nantinya.
Masyarakat desa sama sekali tidak tahu itu.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman.
Tapi menurut Anda apakah keterwakilan perempuan di DPR RI yang di periode kemarin 2019 ada 20, sekian persen ini sudah cukup untuk menuntaskan masalah tersebut?
Khususnya untuk pengguna jalan yang baru saja turun dari jalan layang MBZ gitu ya.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Harga jual kan nggak bisa naik juga.
Karena semua kan saya selama ini.
Berarti sudah sesuai dengan arahan dari Kemenkes begitu ya.
Tim saya termasuk yang mengkhawatirkan Yuda Saputra itu.
Ia mampu membuka 4 cabang jamu kekinian di Surabaya.
Menghindari rokok dan alkohol.
Artinya nggak ada yang bayaran gitu.
Tapi ini udah kayak cicil kredit rumah lah gitu ya.
Karena Erik ten Hag jelas-jelas minta 5 pemain. Yang deadwood nggak di offload, nggak ada yang mau.
Kan, karena kedekatannya pun beda.
Belum juga diserahkan oleh pengembang.
Nah, kalau kita lihat dalam itu sebenarnya monggo-monggo saja gitu ya, boleh-boleh saja sebenarnya untuk.
Kalau kita jual sekarang, tadi saya bilang di kelompok keterbangunan fisik itu ada dua kelompok.
Yang dia dulu main pro skateboard.
Kalau ditanya apakah efektif mengurangi konsumsi BBM.
Nah, kalau kesiapan kita sendiri sebagai negara itu gimana Kak Yudis?
Terima kasih banyak atas laporan Anda yang sangat komprehensif.
Dan itu dilayani oleh maskapai domestik karena memang maskapai asing tidak bisa masuk ke bandara-bandara spoke ini.
Ya, sebagian besar pengunjung di sini datang untuk bermain wahana.
Atau setahun menjelang cicilan mereka lunas.
Yang mereka tuh tersebar di belahan dunia lain.
Backingan kita guru olahraga kita kan, namanya Pak Taher.
sepanjang tahun dua ribu dua puluh dua seiring dengan makin menggeliatnya perekonomian emiten sebesar empat puluh empat sembilan dalam
Kota itu kan beton, aspal, semua segala macam. Iya, iya.
Apalagi dalam bencana ini semuanya ingin membantu.
Cita rasa umami ini bisa ditambahkan kucuran jeruk dan sambal agar lebih segar dan mantap.
Pemirsa, sejumlah orang laporkan tewas akibat banjir bandang di sejumlah daerah kawasan lereng Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Siswa itu tidak hanya mengumpulkan sertifikat.
Maka akan ada denda sanksi 5%.
Kemudian Pak Prabowo dalam misi yang kedua mengatakan mendorong kemandirian bangsa.
Heat wave, banjir, puting beliung. Awal tahun ini juga sempat terjadi kan kayak puting beliung.
Saya bisa dapat keuntungannya gitu.
Karena kebetulan di objek-objek wisata sudah mulai ramai, pelanggan-pelanggan Bali sudah mulai berdatangan.
Diana, pasca diumumkan PDI Perjuangan ini resmi mengusung Ganjar Pranowo sebagai calon presiden 2024.
Dan ini tersebar di hari-hari sebelumnya. Saya kira secara manajemen ini sudah bagus dan.
Tadi sudah bahas kita soal konflik Israel Palestina.
Anak-anaknya segala macem
Tanpa harus menjalin koalisi dengan partai-partai lainnya.
Maka sebelum terjadi sudah mengambil ancang-ancang.
Artinya, tiket kereta api jarak jauh untuk mudik masih cukup banyak.
Dari masyarakat desa loh, Mbak. Ya.
Untuk bersaing dan memperoleh masa depan yang lebih baik.
Jadi dirobek pakai tangan gampang.
Pengadaan gorden ini karena sudah disorot publik.
Di suatu daerah di mana dia terjadi dalam periode tertentu.
Lu gak pernah ketemu Brandon Jawato di Bali?
Karena dilarang pemerintah setempat.
Di India cuma ada 34 bandara internasional ya.
Belum waktunya dihentikan, tetapi sudah harus berhenti.
Lalu Anda melihat sebenarnya LHKPN selama ini dilaporkan itu memang tidak sesuai dengan prosedur?
Harusnya dilakukan pemeriksaan terhadap saudari PC itu dengan tim dokter dari Mabes Polri.
Karena saya memang senang dengan pelatihnya waktu itu.
What we want is holistic reform. And what's
Dan dengan ini secara buku Garuda jauh lebih sehat.
Jadi sebenarnya ada dua periode waktu, ya ini yang tadi sebelumnya ada sekitar seratusan.
Ya tidak monoton, tetapi juga tapi sisi lain kita juga jaga keadapan kita gitu loh.
Mulai turun tuh beberapa tahun yang lalu ini.
Seperti kami pun melaksanakan diskusi dengan Deakin University dan beberapa stakeholder yang ada di kota Melbourne.
Dan program percepatan pemakaian kendaraan listrik ini bisa secara efektif menurunkan emisi gas.

Bagi beberapa penumpang, sekat membuat mereka tak terganggu dengan aktivitas sopir.
Denny Sumargo, Yobel Sondak gitu kan.
Dan juga bertentangan dengan sila Indonesia sendiri.
Itu dari TNI Angkatan Darat.
Kalau misalnya untuk kehidupan kita sehari-hari kan berarti.
Masih dalam Breaking News CNN Indonesia, kami juga sudah tergabung bersama dengan pengamat hukum pidana Universitas Pelita Harapan, Bapak Jamin Ginting.
Ayo ikut di tim sekolah dulu, di tim sekolah asik juga ya, maksudnya dengan temen yang banyak, terus gue dapet kenalan baru kan.
Forum 40 orang yang diundang Erick Thohir.
Film karya pelajar Banyumas, Purbalingga, Cilacap, Kebumen, dan Banjar.
Dikarenakan sejumlah tokoh yang hadir terpantau dari konferensi pers daring.
Kan intinya adalah kita melanggar aturan atau tidak.
Gue inget zaman gue masih ngelatih timnas futsal pertama kali 2005.
Menangkap peluang bisnis pada kuliner pedas.
Pengesahan RUU Kesehatan tetap dilakukan meskipun mendapat penolakan dari fraksi Partai Demokrat dan Partai Keadilan Sejahtera.
Nah, salah satunya adalah dengan mengefisienkan jumlah bandara internasional.
Fantasi sendiri itu kira-kira gimana. Yang pasti.
Ketumanggungan atau setingkat bupati.
Partai-partai yang tergabung mendukung Ganjar Mahfud.
Dan kami di Jasa Marga memang sifatnya adalah memberikan rekomendasi berdasarkan hitungan-hitungan data kendaraan.
Ya salah di pembinaan.
Tapi rasanya publik mengkomparasi dengan sejumlah kasus kasus yang mentersangkakan.
Karena pihak pengembang ingkar janji.
Dulunya hanya dipimpin oleh seorang ngabei.
Masih terus dilakukan rekapan oleh puskesmas.
Udah nggak ada ego kayak, aduh, saya harus poin banyak.
Tujuannya selain safety juga membuat ajang ini semakin lebih menarik ya.
Dengan gejala spesifik menimbulkan blister atau lepuh yang memerah dan besar seukuran tomat.
Yang digelar Cinema Lovers Community atau CLC Purbalingga pada 2000.
Tapi ternyata diundur ya, bagus.
Wah gila lu tawuran mulu dong.
Rata-rata pemilik kedai kopi di Pulau Jawa berusia 30 tahun.
Saat ini itu yang paling intens sedang diperbaiki adalah.
Dia menyampaikan bahwa pengadaan itu sudah dilakukan secara terbuka ya, melalui mekanisme sesuai dengan Perpres nomor 12 tahun 2001.
Di mana Pak Kuncoro juga ikut hadir pada saat kemarin penandatanganan pada hari Senin.
Jessica Rudd mengatakan bahwa beban finansial.
Artinya dalam konteks individu ya.
Apalagi ditambahin cemilan manis.
Karakter hantu, cahaya yang minim.
Ahmad Abbas Soni, 27 tahun, warga Purworejo, Jawa Tengah.
Dengan bunga 6% per tahun.
Kalau yang kecil itu yang kemasan eceran seribuan apa 2.000-an.
Buka mulai pukul 5 pagi hingga 11 siang.
Sujono, pemilik usaha yang sudah menggeluti bisnis kedelai sejak 1988 ini mengungkapkan.
Oke, berarti ini artinya bahwa kalau tahun lalu ada sedikit permasalahan ataupun komplain begitu dari para pebalap terkait dengan adanya kerikil-kerikil ini di
Jadi saya rasa udahlah kita tegakkan dulu kode etik ini.
Tetapi jumlah keterwakilan perempuan di politik atau di parlemen hari ini selalu stagnan di bawah 20%.
Sebenarnya secara besarnya adalah kita berupaya justru untuk mendorong.
Baik saudara-saudara sekalian, kita sudah tahu bahwa semua fraksi sepakat.
Sampai dengan kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung, Jalan Tol Batang Semarang.
Selain butuh keseimbangan yang sudah terlatih.
Ternyata emang banyak pemain basket juga, ceritanya banyak yang kayak Kak Adi juga ya, soalnya yang telat basket gitu, tapi akhirnya jadi atlet pro juga.
Yang perlu diperhatikan adalah ada fee di situ.
Tapi at least gue sudah memberikan masukan.
Jadi federasinya mereka bayarin klubnya.
Ya mau dicari apalagi Kak di basket.
Jadi kumpulin itu dari seluruh Indonesia.
Dan sejak tahun itu juga sebenarnya bandara-bandara yang sekarang tidak internasional.
Bukan semua angkatan, semua siswa kali ya.
Tapi mudah-mudahan kita akan berusaha semaksimal mungkin semua korban ini bisa ditemukan.
Tepatnya ini untuk di segmen Kutanegara Sadang.
Pak Sekjen menjelaskan secara.
Dipegang oleh PT Lippo Cikarang yang memiliki kode emiten LPCK.
Menikmati bayaran yang bagus tetapi tidak memberikan kontribusi dan effort.
Ngumpul bersama dengan teman-teman sesama warga negara Indonesia.
Pengadaan barang dan jasa.
Sebenarnya PHK di startup Indonesia itu tidak ada kaitannya dengan resesi.
Jadi memang jika dibilang untuk lalu lintas jalan tol sendiri gitu ya.
Jadi saya melihat dari catatan-catatan kita.
Ajang yang digelar setiap tahun ini menyaring bakat sineas muda se-Banyumas Raya sejak 2000.
Kalau alasan itu yang dikemukakan, selama ini kan alasan negara dikemukakan.
Dari luar negeri, terutama dari Amerika.
Terus ya kan lapangannya kita kok lihat sekolah yang lain.
Tidak perlu waktu yang lama begitu ya untuk menuju ke Istora ataupun ke venue debat.
Kenaikan harga kedelai sering kali menjadi kendala bagi para pembuat tempe.
Beliau tuh waduh, apa namanya, megang banget gitu ya.
Meski sudah dibubarkan warga, namun mereka tetap melakukan kembali.
Berat juga ya coach ya waktu itu ya.
Bener, nih liga-liga yang berbeda dengan details yang mantep nih dari.
Informasi tersebut rasanya penting.
Yakni kedelai, karena kedelai terpengaruh oleh peningkatan harga kedelai di pasar dunia.
Terus habis itu diajak main, diajak latihan gitu.
Nilai-nilai filosofis yang luar biasa. Selain memberikan pendidikan karakter, Kaulinan Budak ini
Ketiadaan unit merupakan hambatan utama dalam proses titip jual yang ditawarkan.
Belum pernah tahu levelnya ibl emang bener bener di mana.
Atau contoh lain yang juga banyak saya kira ini ya.
Nah, jadi kita tuh harus, ya itulah harus memandangnya yang tadi dibilangin pas di
Atau dari keluar rumah sampai di tujuannya.
Pernah main sama Phil Jackson di
Nanti kan terus dari apa namanya, dari pelatihannya, dari apa, manage timnya, itu kan ininya. Tapi yang awal itu adalah pencarian bakat itu.
Mereka hanya ingin jadi admin pabrik gitu ya.
Pengurus RT RW juga membantu mencari kontrakan bagi warga terdampak.
Inpres ini sebenarnya mendukung target roadmap kendaraan listrik yang sudah disiapkan oleh pemerintah.
Kok ada sidang dihadiri oleh ketua yang punya hubungan kekeluargaan.
Mereka yang berkuasa, tetapi menjadi oposan.
Dari data.
Agar tak mengganggu penumpang yang naik dan turun.
Panasnya aja sih lama banget.
Biasanya beliau membuka akses pihak luar untuk berinvestasi di Jawa Tengah.
Kalau Sabtu Minggu itu kadang 18, 15 itu.
Mudik, yaitu sekitar 750 ribu kendaraan masih. Nanti akan tinggi lagi justru di H1 dan H2.
Kita kasih ntar Kak Thomas.
Kadang-kadang banyak orang yang punya berbagai alasan ya.
Izin mendirikan bangunan ataupun perizinan yang lengkap.
Belum, itu baru izin dasar sekali.
Tapi untuk eksekusi matang dia.
Apa namanya, semua pejabat negara dan juga undangan diterbangkan ke IKN.
Pas eventnya belum diundur, wah ini nggak akan keburu lah.
Pemain liga porosnya pemain luar semua.
Udah siap lah udah tanggal 15 ya coach ya.
Yang pertama, pastikan nama Anda terdaftar dalam DPT. Ini bisa dilakukan dengan membuka cek dptonline.kpu.go.id.
Mungkin petani berbondong-bondong untuk tanam kedelai semai.
Mereka bisa berkumpul di masjid, melakukan ibadah, dan juga bahkan tanpa masker.
Dan kaitan dengan pendidikan tinggi, mudah-mudahan di tahun ini atau di akhir tahun ini juga.
Dan baru saja membuka aturan penggunaan masker pada 1 Maret lalu.
Kalau kita menitipkan lansia di panti werda.
Kedelai didatangkan dari Amerika Serikat sebanyak 1,14 juta ton.
Artinya ada check and balances dalam konteks bernegara.
Kita kilas balik lagi, saya ajak Anda untuk mengingat-ingat bagaimana momen ketika Joko Widodo ini dicalonkan menjadi capres usungan dari Partai.
Dan diturunkan dalam bentuk strategi program intensifikasi dan ekstensifikasi.
Dalam menerapkan model bisnis seperti ini.
But you love it. Nobody tell me. They
Membaca peluang inilah mereka mulai mencoba menjual jamu.
Tapi dari SDM kita sudah bisa mengurangi karyawan kita.
Ceritanya begini nih, banyak orang yang ngasih tahu.
Kalau mau ke Amerika kan biasanya dia ngirim CV gitu gitu ya.
Ordeng tadi ya. Oke, baik.
Terus biasanya klub yang besar-besar kayak Le Mans, Portrez, Monaco, Strasbourg itu di utara.
Kita untuk menurunkan presentasi si kredit.
Merupakan unit sisa di tower yang sedang dibangun.
Berarti ini sejauh ini hanya ramai di sosial media begitu saja ya Bu ya.
Pertama, kenapa gedung ini? Karena ikonik pertama.

dari cuaca ekstrim. Salah satunya heat wave.
Panglima Laut itu adalah the traditional.
Baby on baby drop, man. Ever since baby on. Ever
Kemudian memahami kondisi psikologis orang orang yang ada di usia senja atau mereka lansia.
Di camp di BSD maupun camp di Senayan.
Lalu kita bicara soal korupsi itu juga perempuan juga terdampak.
Tapi sidebar dari jawaban Mas Yuswo.
Pada tanggal 22 ya kalau nggak salah, Pak, ya. Ya, tanggal 22 April telah menandatangani MOU bersama dengan Wali Kota Melbourne dengan Ibu Sally Capp.
Pihaknya mampu melayani 252 pemohon pendaftaran online dan 20 pemohon lansia.
Gak bisa cetak gol ketiga, keempat.
Jadi nggak semua berhasil.
Di mana jumlah populasi kendaraan bermotor yang terdaftar di wilayah DKI Jakarta.
Ini dengan pasti orang banyak yang bilang kayak lu jago lah.
Baru di 2019 lalu kita mencapai 20,5% gitu.
Kok membiarkan, nggak mengingatkan?
Agar ini terang benderang, ya, kita bikin pansus saja.
Dan Pak Presiden cukup clear di dalam konteks ini.
Semua ekonom di dunia ini merasa.
Tidak hanya di Surabaya, namun di beberapa kota besar di Indonesia.
Nah, itu yang memang harus dilakukan kayak gitu.
Kalau mas di high school mainnya kan lebih isolation moves, one on one gitu.
Seenggaknya saya udah nge-upgrade diri saya gitu. Di saat.
Sama sekali tidak ada misalnya pelaksanaan sholat taraweh.
Sehingga itu menjadi bumerang bagi konsumen ketika sudah bayar DP.
Karena waktu pemeriksaan itu dia harus benar-benar bebas.
Bukan Black Lives, masalah kerja.
Pemilik startup sudah bukan lagi yang original.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.
Ya, kita lihat pasca reformasi selalu ada masuk dalam pemerintahan.
Untuk menghindari dominasi impor dan penguasaan harga oleh importir.
Dengan notabene bandara internasionalnya memang cuma ada 17 gitu.
Kalau ngawur-ngawur hanya sekedar emosi.
Apa dari banyak hal yang belum tahu.
Dan juga komitmen untuk menyediakan ketersediaan infrastruktur pelayanan kendaraan listrik.
Itu akan disampaikan setiap hari.
Kalau kita lihat di sini secara persentase sebenarnya partai Anda telah memenuhi ambang batas dari keterwakilan perempuan.
Untuk mengelola asrama rehab khusus narkoba, Mas.
Cuman awalan doang kalau nggak salah, uang pangkal kalau nggak salah.
Karena masalah terberat dari industri jamu ini adalah persepsi.
Ini juga bisa kita sharing bersama, termasuk juga berbagai hal lainnya tentang fasilitasi-fasilitasi regulasi.
Kalau dulu kan kita memang jualannya by WA aja ya, online WA, sambil nungguin di sini.
Kalau kemarin kita udah ngundang kakaknya.
Terus kemudian bagaimana lagi ya Indonesia juga harus kayakan inisiatif.
langsung rookie ya coach ya kalau nggak salah ya rookie of the year
Oke, tadi kalau tadi kita udah nanya-nanya ya karirnya Firdan lah istilahnya.
Dan itu memang sangat dipengaruhi oleh lokasinya di mana aja kayak gitu.
Mau tak kejar nggak bisa sama sekali.
Jadi siapa yang menawarkan bebas ongkir?
Baik pemerintah Melbourne maupun pemerintah Kota Bandung.
Dapat berpengaruh pada tubuhnya.
Them to progress their careers, and of course that flow.
Dan saya tahu nggak gampang, nggak.
Kemudian juga dalam menyelesaikan Myanmar nanti kita harus lihat juga akar masalah itu kan di Inggris.
Itu pada dasarnya seperti tadi Anda sampaikan ada tiga kriteria penyelesaian hutang ya.
Apakah memang sejalan dengan keputusan Capres?
Fakultas Ilmu Budaya Universitas Padjadjaran.
Dengan dua pendapatan dan dua anak dalam pengasuhan.
Karena mereka sudah memperkuat skuadnya.
Ya kan semua teman dia kayaknya, makanya kita akan periksa khusus.
Dan beliau juga tadi menyebutkan tentang perlunya green economy kan disebutkan tadi.
Kita akan lihat bagaimana pergerakannya, dinamikanya.
Derajat 52 itu sebenarnya tahun ini bulan April gitu kan. Betul. Sampai ada 30 orang meninggal sepanjang
Biasanya latihan latihan di lapangan sekali.
Yang bisa mendorong peningkatan produktivitas kedelai lokal.
Blok santri perempuan, blok penghafal Al-Quran,
Dengan segala keunggulan mereka masing-masing ya.
Mohon maaf Bapak, ini menawar.
Tapi katanya dia, dia harus pilih olahraga yang mainnya pakai tim.
Jadi yang terjadi sekarang adalah pada saat masyarakat Aceh di sana berjuang keras untuk hidup.
Dan juga kalau panas, ini kan sebenarnya dia ada vicious cycle-nya juga ya Kak Yudis ya.
Jadi hub ini adalah tempat titik keberangkatan utama ke berbagai negara.
Tiket kereta api jarak jauh yang terjual pada periode H-10 sampai dengan H+10 Lebaran.
Dan kebetulan kemarin sore saya sempat mewawancarai Chief Imam Hong Kong.
Masuk ke di era yang digital, artinya layanan e-commerce belanja online ini sebagai jawaban yang tepat.
Bisa nggak lu datengin pemain lain?
Karena dia tidak akan memberikan keterangan yang objektif nantinya.
Cuman dengan dulu gue pikir juga bos kan yang tua, karena dia ke situ tuh pakai jas.
Ini setidaknya ada 4 ya, antisipasinya ada 4 hal yang perlu dilakukan.

Panas, pedas, dan di sini kan pedasnya juga bisa milih sendiri.
Mereka tuh ya. Hampir kayaknya semua olahraga mereka mainkan gitu.
Ini juga sudah hadir ke lokasi ini dan kami melihat bagaimana mereka tidak memberikan pernyataan sedikit ke awak media dan mereka langsung masuk ke dalam venue yang akan diadakan debat ketiga nanti.
Gue jadi ngeliatin, wah seru juga ya.
Sebelumnya liganya ya biasa aja.
Kalau dijaga udah tahu, kasih jarak aja.
Dan Bapak akan menerima denda keterlambatan kompensasi tadi sebesar maksimum 5%.
Nah, lalu yang paling penting, Mbak Ayu, patuhi rambu-rambu dan arahan petugas gitu ya.
Di mana per 20% kita bisa mengajukan invoice, 20%
Dan yang rusak ringan 10 juta.
Yakni menggunakan jando sapi.
Dan nanti pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat juga yang mesti dicatat oleh pemirsa adalah ganjil genap sudah diberlakukan.
Tapi secara psikis sepertinya kurang mumpuni.
Ya, hari kedua kita evaluasi.
Jadi, apa yang dapat dilakukan orang tua dan wali untuk membantu?
Terus bapakku bilang, kalau emang gak suka main tenis boleh pilih aja mau main apa.
Tapi waktu itu saya udah pindah ke.
Jadi mereka yang di bawah 255 juta itu akan kita bayarkan langsung.
Selanjutnya Puan meminta persetujuan 9 fraksi DPR yang hadir dalam agenda pengesahan ini.
Jadi semuanya kayak graphic design ya.
Jadi memang kecenderungannya lebih dibandingkan yang offline.
Namun yang memprihatinkan, sekitar setengah kasus kekerasan terhadap anak itu terjadi di lingkup keluarga.
Lu kalau nyamannya tuh nyaman jadi center atau guard?
Oh. Oh, ya.
Atau kita dapat informasi.
Bukan semata-mata kepada top line.
Oke, Mas Andi, ini bagaimana perkembangan perbaikan sirkuit? Ada kabar bahwa ada yang istimewa terkait sirkuit ini, Mas Andi?
Selanjutnya kita tadi udah bahas soal pidatonya, gaya pidatonya.
Oke, kalau ngomongin soal trennya, banyak yang memproyeksikan dengan kita.
Oke, nanti saya akan masuk lebih dalam itu tadi soal konflik Israel dan juga Palestina.
Sementara itu, wacana amandemen dinilai tidak bisa dengan mudah dilakukan.
Ini ada di Beijing, ada di Tianjin, dan juga ada di Liaoning.
Gennya juga udah olahraga nih kayaknya.
Oke, dengan hadirnya e-commerce e-commerce di Indonesia ini, pergerakannya ini kan sebenarnya punya positive vibes, iya kan?
Kalau saya pikir tuh dari daunnya ini.
Mulai dari situasi kita hari ini dan kita ke depan mau bagaimana.
Dia pernah juara satu nasional, divisi 1 juara cewek, dia juara satu di Prancis.
Pengaturan tentang keuangan desa dan aset desa.
Dari pertama kali saya ngelatih gitu sampai sekarang pun ya, saya cari yang terbaik yang bisa kita buat untuk tim kan.
Pemerintah Jokowi yang digerakkan oleh Kementerian Luar Negeri Indonesia sudah banyak membuat kesepakatan kesepakatan internasional.
Tim yang unggulan gitu ya.
Di Jakarta kan di mana-mana tuh udah dibuka kan.
Tetapi Partai Gerindranya belum beruntung.
Untuk membahasnya, kita sudah terhubung dengan Direktur Eksekutif Institute for Essential Services Reform, Fabby Tumiwa.
Ya, Mevri, benar sekali memang strategi injury time ini terkenal sekali, sering diambil ataupun dianut oleh Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Nah, ini merupakan salah satu keputusan terbaik Kak Adi nggak nih?
Terus juga kalau untuk ke motornya juga persisi.
Tapi dari enam hakim konstitusi yang sudah di sidang hari sampai hari ini, itu juga ada yang sempat menyinggung soal pembiaran ini nggak?
Juta. Iya. Sedangkan si Ko Riki nggak mungkin.
Adalah mempertahankan daya beli masyarakat dan kondisi ekonomi yang belum stabil.
Itu membantu kita untuk bisa melihat ke depan.
Tapi daripada setiap kali attack the rim atau pakai layup, dipaksa shooting.
If I'm like 10 and I'm looking at
Dan melepasliarkan lebih dari 350 orangutan ke habitatnya.
Profesor-profesor, cuma saya belum yakin.
Kabur gitu. Mungkin kata yang lebih tepat gimana kita mencari jalan keluarnya ya kalau sudah terjebak dengan kondisi seperti itu.
Yang penting target saya harus bisa finish.
Eh Drid, Drid, tahun depan gue ke lu 40 50.
Terus juga ya jadi sadar kalau misalnya manusia dan lingkungan itu sangat berhubungan erat.
Macem. Cuman akhirnya dia ngasih gitu.
Tapi kalau masuk wilayah keluar masuk ke EEZ itu akan berhimpitan.
Hal ini tercantum dalam Peraturan Menteri ESDM Nomor 28 Tahun 2016.
Tapi kalau mau dijadikan target, paling normal itu adalah 1 tahun.
Atau membutuhkan perawatan yang biayanya cukup tinggi.
Tapi kita harapkan bukan sesuatu yang punya nilai negatif.
Itu juga perempuan terdampak gitu.
Kalau kita lihat memang deklarasi Ganjar sebagai calon presiden menjelang tahun politik 2024.
Konsumsi makanan dan minuman sehat bergizi seimbang.
Dibutuhkan kerjasama dan peran yang signifikan dari pemerintah.
Nah, satu lagi ya dibersihin ya.
18.000 ini sebenarnya kita.
Yang ketiga berkaitan dengan pendidikan tinggi, pelatihan dan peningkatan kapasitas.
Yang memang mereka bertugas di institusi atau di departemen-departemen yang dalam tanda kutip basah seperti itu.
Lihat nih, suasananya adem, tenang.
Jadi pengalaman internasional itu berpengaruh dalam cara mereka itu mengaudit informasi.
Dan dibuat berita acara pemeriksaan sebagai tersangka.
Kita pengen tahu nih Kak sebenarnya.
Oh, Dayiluhur. Dayiluhur dulu bukan masuk Kabupaten Banyumas.
Waktu pertama kali coach nalangin apa nanganin SM kan.
Saya pertama kali saya ngelatih itu berkat yang luar biasa banget.
Maupun seni dan budaya Indonesia.
Udah bisa canter, nanti kayak tadi tiba-tiba sekarang bisa jumping.
Dan kisaran hasil panen 40.000 ton.
Ini yang menurut saya jauh lebih penting.
Nah, untuk itu ya tentunya dalam sisa waktu sampai 14 Februari ini.
Kelas 1 SMK tuh gue ketemu temen gue tuh yang gendut.
Bisa mengangkat basket Indonesia di bidang media ya.
Misalnya kalau kita lihat visi dari Pak Anies.
Jadi lu harus tahu bahwa kalau lu top.
Melakukan langkah-langkah termasuk.
Waktu masih udah nggak jauh sih umurnya maksudnya, tapi.
Gue aduh ini udah feel gue udah balik lagi nih.
Sudah mau bergabung bersama kami, ini pasti lagi sibuk-sibuknya nih hari-hari ini.
Tapi sudah masuk 70% data yang masuk.
Ya. Saya tahun 97 saya udah mulai.
Tiket masuknya juga sangat terjangkau mulai dari Rp25.000.
Membuat pemandangan di Danau Sentani ini sangatlah memanjakan mata.
Nah, di situ kita berkurang produksinya, kenapa?
Kemudian dari DPC itu ada ranting-rantingnya di setiap kecamatan.
Ini makasih banget Coach udah nyempetin datang di tengah kesibukan yang luar biasa padat.
Kira-kira apa yang dapat dilakukan itu?
Kok bisa empuk mak prul prul.
Nah, sejauh ini memang ini bisa dikategorikan mungkin ya.
Mendapat uang bulanan gitu ya.
Masuk. Segala kalangan masuk. Langsung aja kita sambut the one and only Justinus Lhaksana alias Coach Justin.
Yang untuk ke Padang Bukit Tinggi.
Hal yang harus pertama kali dilakukan adalah.
Abis itu naik ke U15, main di sini, sini, sini, sini, sini.
Coach itu tinggal jawab setuju apa nggak setuju aja sama kasih alasannya kenapa.
Dan timnas Indonesia apa yang dirugikan?
Jadi kita persiapan untuk bisa untuk lawan tim itu.
Karena memiliki 1,2 juta subscribers.
Terus selalu untuk cari bakat-bakat itu.
Kanal YouTube Katadata Indonesia.
Dan juga menempatkan setiap warga negara menjadi posisi yang sejajar di mata hukum.
Sesuai dengan diskusi kami dengan Dona.

Cedera gue tuh hampir sama kayak Coach Yobel.
Main ke rumah hantu di Kota Tua.
Komnas HAM sudah membuat penyelidikan pada 2005 hingga 2006.
Eh, tapi Cen, tadi lu ngomongin apa, Cen? Kalau di Bali tuh SMA apa, Cen, yang bagus basket, Cen?
Berdasarkan perjanjian perdamaian atau homologasi yang disepakati pengembang dan konsumen pada 2020.
Mungkin kalau yang follow gue sering tahu lah.
Itu yang salah satu kebijakan Erick Thohir yang gue kritik.
Ingin coba, tapi disuruh ikut seleksi.
Kemudian saya mengaplikasikannya menjadi sebuah video.
Januari dia beli, dia ambil Jorginho kan, itu bisa langsung on fire kan terbukti. Nah, pemain.
Datangnya ke Aceh, ke banyak pelabuhan, pantai-pantai di Aceh.
Tapi sebenarnya isu yang paling urgent untuk perempuan saat ini.
Target capaian produktivitas kedelai di akhir tahun 2020.
Karena ini kan PP bertabrakan dengan undang-undang.
Lalu ketika zamannya Pak SBY 10 tahun beroposisi.
Dan dinilai cukup efektif untuk mengurangi potensi tertular.
Sisanya 100 ribu lebih itu di H1 H2. Sementara terkait dengan hasil evaluasi rekayasa kontraflow
Penyedia untuk melakukan demo masak ya.
Tapi kalau satu porsi dirasa kebanyakan.
Dari tanggal 19 Februari 2021.
Mungkin yang nggak biasa itu ada diksi-diksi yang mungkin ya.
Saya rasa di ajang WSBK kali ini saya dapat menyatakan bahwa tidak akan terjadi lepas kerikil kecil-kecil yang menjadi komplain para pembalap.
Suruh bawain bola, suruh bawain alat latihan segala macem.
Semua ada plus minusnya, semua ada positif negatifnya.
Berdasarkan informasi data yang kami peroleh,
Saya kira kebanyakan orang akan begitu.
Ini kan berbeda dengan liga-liga yang lain.
Terus bahan dasarnya itu dari kelapa yang disebut gimbal itu.
Tapi di sisi lain juga ada proses hukum yang sekarang sedang berlangsung dan kita semua harus mentaati itu atau menghormati setidak-tidaknya proses hukum yang berlaku.
Peluang yang bisa kita dapatkan dari kondisi-kondisi atau situasi-situasi yang biasanya yang terjadi gitu.
Soalnya tadi kita di live juga kayaknya masih kurang panjang sebenarnya ya.
Selain di Kabupaten Grobogan, sejumlah petani di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur juga mengembangkan pertanian kedelai dengan sistem organik.
Dengan penerapan sanksi, baik sanksi denda maupun bentuk sanksi administratif lainnya.
Dua pemain yang paling tinggi di double team.
Dan memang setelah ini setibanya nanti cawapresnya yaitu Muhaimin Iskandar di lokasi ini, nanti mereka berdua langsung bergegas ataupun langsung menuju ke lokasi debat yang terletak tidak jauh dari tempat saya melaporkan saat ini.
Sport 7 dan bersama rekan saya. Saya Ikhwan, si paling sport 04. Mantap. Wan, hari ini gua semangat banget, Wan.
Karena para buruh gitu, dia mayoritasnya adalah laki-laki.
Termasuk membantu orang tua dan keluarganya.
Jadi dari 5 masjid yang ada di Hong Kong ini,
Anies Baswedan kemungkinan besar mengerti cara berpikir Amerika.
Sesuai sih, siapa sih yang nggak berasa damai.
Tentunya kami di kesempatan ini di HNN mohon doa dan juga mohon bantuan kepada masyarakat kami.
Kuliner ini sekaligus menutup perjalanan saya hari ini di Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Menyatakan puas dan kagum atas sajian dalam puncak acara tersebut.
Para peserta harus menaklukkan lintasan ekstrim sekitar 220 km yang berada di lingkungan alami hutan hujan tertua di dunia di kawasan Pahang.
Gue tidak bisa merubah siapa pun.
Semakin banyak kegiatan sosial berkualitas.
Tapi di satu sisi ini adalah fase runaway.
Setelah dokumen lengkap, dokumen akan diperiksa oleh
Langsung saja Mas Maryadi, bagaimana kita bisa mengakali ya utang-utang yang sudah terlanjur menumpuk ini?
Yaitu dikenal dengan IACEPA pada bulan Agustus tahun 2018.
Lalu adonan dicetak dan dimasak hingga matang.
Karena menjadi oposisi itu menyakitkan.
Tadi gue juga udah sempet nanya, Chan.
Kita sudah terlalu jauh ini.
Pak Anggito ini sebagai ketua Perbasi waktu itu panggil saya lagi untuk megang timnas Indonesia untuk ke SEA Games Singapura.
Namun ada juga sih yang khas.
Itu prestasi-prestasi sebagai pemain menurut saya.
Dibawa apa gimana gue juga gak tau lah pokoknya.
Dan kali ini Chen, kemarin kita udah ngundang legendnya PJ.
Ke diri kita sendiri. Nextnya mau apa?
Tetapi adalah impresi dari investor, dari konsumen, dan dari beragam pihak yang berhubungan dengan kita.
Dan terbukti beban gaji startup di Indonesia juga yang sekarang melakukan ini, beban gaji.
Oh, so you did a gap year before?
Bahwa ini memang menghasilkan.
Statement terkait dengan klaimnya bahwa Anies Baswedan akan siap untuk memberikan statement yang
Dan juga tadi Muhaimin Iskandar ini tiba bersama dengan beberapa kader ataupun petinggi dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Jadi sebagai contoh katakanlah undang-undang tipikor kita, undang-undang TPPU itu.
Sih, Kak? Southeast Asia termasuk tropis untuk bagian Indonesia tropikalnya. Oh, bagian, Bagian ke atas lintang lebih tinggi. Nah, itu daerah heat wave itu.
Saya mundur benar-benar.
Sehingga juga bisa menghasilkan sesuatu yang bermanfaat juga.
Saya bisa mengerti karena rumusnya si vis pacem para bellum.
Ada juga mungkin dari sektor pengiriman barang seperti JDID yang juga punya jasa pengiriman.
Di tempat yang tidak kita tentukan.
Sementara masih ada Trossard.
Kalau dikembalikan lagi, tanam kedelai dipaksakan sekarang, posisinya nggak menguntungkan.
Jadi kalau mau tanya tadi dari mana sih coach? Ya pasti dari semua yang saya datangin itu semuanya.
Bagaimana kita media juga bisa mengawal terkait dengan tiga perwira lain yang masih akan direncanakan mengikuti sidang etik pada minggu depan, Mas?
Jadi selama ini itu adalah metode yang digunakan untuk membuat dia tumbuh.
Terus mereka punya stadium sepak bola, stadium rugby, semua ada.
Beliau koordinator fungsi sosial budaya.
Tahun depan nggak ada sistem draft. Ayo.
Dibelajarin cara main basket yang bener.
Kenapa saya sharing ke teman-teman?
Kan, main ITB sekitar setahun, maybe 6 bulan gitu.
Ini memungkinkan kita yang pertama adalah mengaktifkan kembali pesawat-pesawat yang selama ini masih non-serviceable.
Ini kan harus kolektif.
15-16 itu petani agak vakum menanam kedelai, malas karena kedelai jatuh harganya murah.
Kalau saya sih lihatnya miris sekali ya.
Waktu itu soalnya gue emang.
Terus fitness di rumah semua sih.
Dan revisi terakhir itu PP nomor 11 tahun 2000.
Ya, benar bahwa sebagian besar listrik kita itu masih berasal dari energi fosil ya. Kalau
Jadi setiap desa itu kan ada BPD, itu kayak semacam.
Nah, ini yang dilihat oleh pihak kepolisian.
Coach, tapi kalau ngomongin soal basket yang pertama kali memperkenalkan basket ke coach itu tuh siapa berarti, coach?
Kepemimpinan, spiritualitas dan.
Di Indonesia edukasinya masih agak lemah dan kita mau dari sisi edukasinya kita mau apalah, kita mau berlevel internasional gitu ya.
Baik, kita masih juga berharap semoga ada representase dan juga peningkatan kuantitas dan juga kualitas dari perempuan di panggung politik di tahun 2024 nanti.
Butuh juga chemistry antara sang kuda dengan penunggang.
Jadi dia akan kecenderungannya monopolistik atau oligopolistik ya persaingannya.
Dan juga memungkinkan, mohon maaf, memungkinkan Garuda untuk bisa mencapai keuntungan karena.
Sebenarnya pingin main di Amerika.
Mungkin dengan fast charging bisa 30 sampai 45 menit.
PT Lippo Cikarang mengklaim telah menyuntikkan dana hingga Rp4,5 triliun
Selamat pagi Yuda, saya berada di kursi penumpang di samping Pak supir yang sedang bekerja.
Terus saya gantikan pelatih pelatih.
Bismillahirrahmanirrahim, ini bagian pipi mendekati mata.
Apa? Bagaimana perjuangan
Enggak, saya dari Manado. Oh, Manadonya.
Kalau kartu kredit kan sebenarnya bisa direstruktur ya.
Naik kereta-keretaan, sepeda yang bisa digunakan ramai-ramai, naik delman berkuda, atau sepeda.
Jadi ya tidak terlalu apa ya, tidak terlalu berat buat kita untuk puasa.
Selamat pagi Mas Alvin, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Mas.
Harus kuat dan sabar nih menjadi seorang groomer.
Konsumsi akhir tahu dan tempe adalah rumah tangga.
Pandemi COVID yang melanda saat itu mengharuskan orang-orang menjaga imunitas tubuh.
Ia pun mulai berupaya agar uang yang telah ia setorkan dapat kembali.
Untuk harga dele kisaran 3 tahun ini luar biasa, sangat-sangat luar biasa dibanding dengan tanaman.
Mereka diberikan atau jatah makannya adalah dengan nasi tempelangan.
Atau Kak Yudis mau jelasin yang lain lagi sebagai hydrologist?
Didukung oleh adanya data jumlah populasi kendaraan yang dirilis oleh Badan Pusat Statistik.

Dan saya siap datang.
Dan untuk rasa dan kuantitas, kualitas dan kuantitas mochi lampion itu kita pertahankan.
Karena memang salah satu bentuk intervensi yang bisa dilakukan itu adalah menyediakan tadi keberadaan tanaman vegetasi.
Nah, sekarang bagaimana pelaksanaannya?
Soalnya Vildan kayaknya lagi pemulihan cedera.
Ini terdeteksi di kota Wuhan.
Kalau mau dikatakan hampir setahun ini kita juga
Pak Eka, kalau bisa dikonfirmasi bagi mereka yang akan mengendarai kendaraan menuju Bukit Tinggi, artinya tidak bisa dilalui ya.
Amin Priantono itu benar-benar dari nol.
Lokasi baru depo nantinya akan memiliki buffer zone alami.
Lalu what next nih Pak Garuda dengan tadi ada keringanan untuk penyewaan.
Jadi kembali kepada bagaimana mengelola dengan baik satu lembaga.
Selain kerupuk ikan yang gurih, Ainur dan istrinya juga mengembangkan.
Jadi setengah warga Muslim di Hong Kong ini orang Indonesia.
Jadi itu sangat kencang gitu.
Mereka berbagi peran karena di samping ada founder,
Dan dori goreng sambal mata.
Lahir dari keluarga yang benar-benar sangat-sangat disiplin juga ya.
Kelompok C itu tergantung berapa jumlahnya.
Jakarta, kota yang lalu lintasnya tidak pernah tidur.
Selagi menunggu makanan datang, saya mau foto-foto dulu.
Bisa khusyuk dan nilai-nilai dari puasanya yang jadi penting ya.
Ada prosedur yang salah di sini sebagai
Kemudian ada sertifikat kesehatan.
Sekaligus juga memberikan fasilitasi kepada warga-warga Indonesia, khususnya warga Bandung.
Masyarakat Jawa Timur juga dapat mengakses laman Facebook Posko THR Buruh Jatim.
Ya kan? Yoi. Iya dong. Kayaknya zaman dulu lebih asik deh.
Sampai terakhir tuh rekrutan kita yang paling ini ya Arki.
Kami menyusun menu berdasarkan juknis dari Kemenkes.
Itulah kita mengalami pemanasan kayak gitu kan. I see. Nah, seberapa rentan Indonesia itu sendiri memang ya karena
Ya, tetapi di Kota Depok ya kita membuat standar satuan harganya 18.000.
Di Dusun 4 Kiringan, Boyolali, Jawa Tengah.
Kami di Pilihan Indonesia jelang debat Capres 2024, saya akan kembali membahas tema soal geopolitik dan juga hubungan
Kepanas dan kita nggak bisa mendinginkan diri sendiri gitu.
Selamat sore Bu Sri, apa kabar Bu?
Ada sedan, ada MPV, ada jenis SUV dan lain-lain.
UPH gitu kan, misalnya contoh lapangan basket aja ada berapa biji gitu kan.
Tapi ngomong-ngomong ini berandai-andai, andai-andai.
Hey Thomas, I kind of know him, but I don't really know him. And like, "Ya, Mas, apa kabar?" Gitu. Ini dari
Pemerintahan Prabowo Gibran akan menghadapi tantangan yang sangat berat.
Didorong makin cepat oleh krisis global.
Ini kan hingga siang tadi ada 43 orang ya semuanya di Sumatera Barat menjadi korban meninggal dunia, Pak Eka.
Pemain cewek di timnas Prancis berasal dari sekolah situ.
Nah, lu dari kecil emang udah bisa bahasa Perancis atau gimana?
Time. Too many good players in.
Baik, terima kasih Mas Reza.
Enggak, saya juga ngerasa kayak main banyak gitu.
Sempat ke LA juga kan mereka waktu itu. Yap.
Belum secara resmi, tapi beliau sudah memasuki sirkuit, mengelilingi sirkuit, melihat permukaan.
Itu umur berapa, coach? Berarti?
Anak-anak buat kesimpulan dari hasil riset.
Anies mengatakan bahwa saya, menggunakan kata saya.
Itu nama klubnya apa tuh, coach, pertama kali?
Produsen hanya mampu bertahan dengan keuntungan tipis.
Tambahkan juga aneka gorengan biar makin nikmat.
Di tengah kesibukannya datang ke sini. Untuk makan siangnya.
Terkait bantuan berupa tempat tinggal tetap yang baru.
Yang bahkan mereka tidak mengetahui adanya akses pendanaan negara untuk pendidikan politik di partai politiknya gitu.
Tapi pelatihnya itu mereka dapat gaji.
Gue udah gak ada tantangan apa apa lagi nih di Hang Tuah.
Untuk menikmati keindahan Danau Sentani,
Maksudnya kan kalau orang dulu kan kayak YouTube nggak pernah.
Dia masuk 24 besar.
Ya, untuk jalan tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia yang melaporkan langsung bersama dengan foto.
Ini kan kita pakai teori-teori ini.
Ya dipotong cari pemain yang lain aja.
Tapi secara global kalau kita ngomong dari tingkat hulu kemudian segala macam.
Yang bisa melakukan berbagai upaya di kota Melbourne ini.
Tetapi yang signifikan dari Inpres ini adalah dia membuat pasar untuk pengembangan kendaraan listrik.
Energi dari coal atau mungkin dari pembangkit listrik. Iya.
Jadi tanaman kedelai bagus, kemudian hujan tinggi, sehingga kita dalam pasca panennya susah penanganannya.
Sudah terang, tapi sekarang tumbuh berkembang baru-baru lagi.
Mbak Allegra tadi kan sempat menyinggung tentang pendidikan dan juga perempuan.
Misalnya 400 ribu mobil listrik.
Saya maksa si Yuda kosong padahal enggak. Saya senang-senang aja si Yuda poin.
Lebih lama menunggu ya Pak ya.
Bandingin sama banjir, depan kelihatan gitu kan. Kelihatan. Iya.
Manahem and my partner. And gua Abu Christian, lu kayak Makna Talks dah opening. Yo.
Kalau sudah matang, tuangkan kuah kaldu rempah atau yang dinamakan kuah cikruh.
Karena pas itu pas saya kirim belum masuk timnas.
Dan aksesibilitas bagi seluruh warga Australia.
Sehingga melalui PP pelaksananya itu yang bertentangan.
Low intensitas lah ceritanya seperti itu.
Tapi tidak terlalu tinggi dibandingkan dengan provinsi di Sumatera lainnya.
Dan alhamdulillah saya ingin bisa sampaikan di sini.
Itu aviasi adalah yang paling terdampak.
Kita buat andai-andai dulu ya Pak Jamin.
Iya. Minggu ini.
Oke, Mas Johan. Saya kira itu penjelasannya. Ya.
Jadi nggak sih tahun depan kita nanti 17-annya atau merayakan apa namanya?
Kerjasama dengan siapa pun dengan catatan itu kan memuliakan Indonesia.
Kemudian ada juga membuat video.
12 sampai selesai kuliah.
Ya, bagaimana proses pemeriksaan hari ini?
Ini ada keturunan-keturunan ya Bu hari ini ya?
Melalui peningkatan permintaan konsumen.
Meskipun tak memiliki sertifikat lahan,
Ada berapa kali 7 kali masuk, 7 kali syuting, 7 kali masuk. Ada yang berapa 7 kali syuting, 10 10 kali syuting, 7 masuk gitu.
Nah, sekarang saya mau tanya Pak, penerapan ke depan itu apa Pak dengan Kota Melbourne? Silakan.
Pertama ya memang sebagai asisten pelatih waktu itu 2001 2001.
Acara debat Capres bersama rekan saya, Syaza Wisastro.
Dan bagaimana pengesahan suatu undang-undang untuk melindungi perempuan dalam hal ini.
Jadi gaji di kalangan startup ini merata sejak dari Meta itu merata di negara lain semuanya sangat besar.
Jokowi sering melakukan kunjungan dan di mana-mana.
Leg day, upper body day. There is.
Dan juga bisa melalui Solok.
Burung jalak, dan burung puyuh.
Kalau kita baca dari kasus ATK juga ya.
Di Belanda itu yang namanya orang pemain Ambon.
Namun untuk keberangkatan kereta jarak dekat, masih ada yang baru memesan tiket kereta 7 hari sebelum hari Lebaran.
Ya, mungkin ada juga yang menyampaikan balita saya nggak mau nih makan kudapannya.
Bergabung Imam Tapen, YouTuber asal Bondowoso, Jawa Timur.
Soalnya kita juga baru pertama kali nih Chen wawancara pemain yang kayaknya bakal main di Euroleague nih Chen.
Nah, di seluruh Norwegia, orang Indonesia itu dalam data kita itu sebetulnya 1.400.
Nonton Mario itu dia bisa berkembang under stressful situations.
Proses pembuatannya, ikan jenis jenggelek digiling hingga halus bersama tepung tapioka.
Dan memakan dengan lahap makanan yang tersedia di depannya.
3 tahun yang lalu, kemudian berlanjut ya 2022 ada perang Ukraina, ya Rusia.
Lalu juga Nasdem beroposisi.
Tahun 2023 yang dirincikan lebih lanjut dalam Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 16 Tahun 2000.
Kemudian juga tingkat kemampuan identifikasinya karena dianggap misterius itu tadi karena belum tahu ya kepastiannya.
Dan karena kurangnya edukasi akan kesehatan gitu.
Kemudian tadi ada juga.
Karena kan jarang sekali orang tuh bisa tempuh jalur itu.
Humming juga kita hilangkan karena agak sedikit mengganggu ya gitu.
Apakah menurut Anda akan diambil begitu?

Jadi lumayan ikonik dan pasti kalau kita ngadain di sini pasti jadi lebih horor dan lebih seru sih.
Memang secara tradisi datang ke Indonesia dan Malaysia.
Bakalan lo lihat bakalan masih gila nggak sih? Masih.
Beliau ini adalah asisten perekonomian dan pembangunan pada Sekretariat Daerah Kota Bandung.
Di bawah koordinasi dari Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Waktu dan kesempatan tanpa memperpanjang waktu kami persilakan kepada Bapak Kepala BNPB.
Karena sebagaimana kita ketahui gitu ya Mbak Ayu, bahwa hari ini biaya politik kita sangat mahal.
Apa perbedaan yang paling signifikan gitu loh?
Van de Beek nggak perform dan dia mau main sistem Ajax, yaitu tanpa playmaker. Di mana dia punya pilihan.
Setelah mengayuh bebek raksasa, saya kembali berkeliling menggunakan otopet sambil menikmati udara sore di pinggir danau.
Setiap botol kentang dibanderol dengan harga Rp25.000 serta untuk kulit crispy Rp20.000 per botol.
Inilah kondisi David Ozora yang dibagikan sang ayah Jonathan Latumahina melalui akun media sosial pribadinya pada 5 Maret 2023 lalu.
Jadi intinya untuk Myanmar, militer itu tetap memegang sendi-sendi kekuatan.
Suruh bikin es teh manis, suruh ini.
Sudah banyak sekali orang Indonesia yang mudik ke Norwegia.
hasil karya bangsa kita sendiri.
Jadi ambil dari Garuda Select ada 17 kasih.
Itu rawan sebenarnya dengan orang yang depresi segala macam.
Paslon Anies dan juga Muhaimin datang.
Itu kan gini juga kan, support atlet juga kan sebenarnya ya kemarin kalau nggak salah ya.
Dan akhirnya meninggal dunia di rumah sakit.
Kasidolkan Imigrasi Bandara Soekarno-Hatta Heldi Khair Raja Ihsan menyebut.
Kami sedang berada di ruas tol Cikampek kilometer 55. Tujuan saya adalah untuk menuju ke kilometer 57 di rest area.
Nah, kalau menurut saya yang pertama adalah.
Menurut pembuat tempe, kedelai impor memberikan hasil produksi.
Jadi terus seleksinya jam 10 pagi.
Terima kasih banyak atas waktunya Mbak Allegra Putri Kartika dan juga Mbak Delia Wildianti telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kalau dia membeli kendaraan konvensional, perasaan itu tidak ada.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh berdalih
Tapi minimal lu kuliah di sekolah di luar, di Eropa Barat terutama.
Suka kikil karena ini adalah salah satu kikil yang terenak. Berada di telapak kaki. Bisa dibaliknya.
Beberapa pesawat itu mengalami penurunan harga sewa per bulannya lebih dari 50.
Cuman lu masuk lewat dia dong?
Selanjutnya ini berujung pada kedamaian.
Dari ospek yang keras itu.
Rempah-rempahnya benar-benar terasa, terutama kencur.
Tentu ada yang memilih jadwal yang lain.
Lalu kemudian apa namanya, dilakukan proses layering.
Terus latihannya juga jauh lebih keras daripada sekolah yang lain.
Saya sudah pernah sampaikan usulan ini ke internal di BORT ya.
Jangan sampai semuanya ada dalam kekuasaan.
Mahfud menyebut siap hadir di DPR RI pada Rabu esok pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Hal ini membuat proses restorasi film tua ke format digital bukan perkara mudah.
Profitasnya itu potensi hasilnya bisa mencapai 3,6 ton per hektar.
Dan ada dua rumah ibadah, dua unit rumah ibadah yang hanyut.
Makanya beliau menyampaikan kita harus berani ngambil keputusan.
Bukan turnamen kiri, turnamen kanan.
Ya, bosnya kemarin lihat.
Hanya ada sekitar 169 bahkan kurang dari 200 wisatawan mancanegara yang menggunakan.
Selamat sore, Bapak Oka Wardana.
Karena mungkin masyarakat yang membaca, saya pribadi juga membaca ini downgrade.
Jangan lu. Gue bilang di forum terbuka.
Dengarkan di Apple Podcast.
Kemungkinan karena kita udah di final berturut-turut-turut begitu ya.
Penyidik Polda Metro Jaya mengungkap fakta baru.
Nah, itu yang tadi dua-duanya mempersoalkan itu.
Dan hasilnya menurut mereka cukup bagus, sangat bagus.
Apakah kemudian momentum ini juga akan dimanfaatkan oleh KBRI?
Cuman pre-season ya. Cuman kan waktu itu.
Every day. I'm talking about a lot of people said, oh,
Bapak ini jadi mengingatkan saya yaitu pada.
Ini maksudnya bagaimana ya Mbak? Apakah tidak ada lonjakan penumpukan kendaraan?
Gue waktu dulu ngelatih timnas itu ya biasa namanya timnas walaupun futsal pasti ada yang coba masukin kan.
Halo, selamat malam Mas Imam. Ini dia kepala sukunya kayaknya ya.
Bukan Damian Lillard, dia mah Goku.
Dan berimplikasi pada naiknya harga bahan baku benih kedelai.
Yang berada di angka 25,26 juta unit kendaraan.
Sementara sisanya ke negara-negara tertentu saja.
Gaji yang besar dan fasilitas memadai di kantor menjadi salah satu alasannya.
Dan kita nggak bisa berkeringat sebagai mekanisme mendinginkan badan.
Sekarang memang saatnya harus memikirkan profit, artinya si penanam uang investor gitu harus memikirkan bagaimana investasinya itu bisa balik lagi gitu.
Tidak sampai satu hari. Oh, ndak sampai satu hari, di. Berapa jam saja.
Dengan Komisi 6 DPR RI di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Selasa.
Gimana kalau dari Thomas? Kak Thomas tuh.
Ini sudah didorong sebenarnya sejak 20 tahun yang lalu ya.
Dan bagi yang sakit, wajib menyertakan surat keterangan dari rumah sakit tempat rawat inap.
Tetap berkendara dengan aman dan selamat bagi pengguna jalan yang lewat kontraflow.
Pemberian paspor dengan masa berlaku 10 tahun diberikan kepada warga negara Indonesia.
Dengan secangkir kopi Merapi.
Berarti lu pas.
Dia ikut latih, saya ketemu dia di Merpati.
Dengan harapan kita punya rumah setelah menikah.
Nah, di sini selain itu mungkin ada beberapa kepadatan yang bisa terjadi juga di gerbang tol utama.
Bagi warga pedesaan, ini adalah hiburan yang patut disambut dengan antusias.
Gitu loh, setiap semua event sih.
Kenapa kita tidak appreciate effortnya?
Di mana-mana dia semua dapat yang diinginkan.
Satu, ada sanksi pidana.
Ketika asyik berkeliling, saya melihat ada keramaian nih.
Dan gue kenal Kurniawan secara pribadi.
1965.
Menjadi pertanyaan di ruang publik.
Dan kemudian akan tersisa pemain-pemain yang besar aja, Mbak.
Itu tepatnya di 1.039.000 kendaraan.
Terus kalau di NBA kan biasanya ya bolanya ditip terus dibawa ke.
Udah banyak virusnya.
Nah, kali ini saya akan mencicipi seblak klepot.
Berarti sesuai dengan undang-undang.
Tetapi jangan khawatir, karena sebenarnya status internasional dan nasional itu atau domestik.
Udah biasa juara katanya. Sombong amat katanya.
Tiga hal ini menjadi sangat berpengaruh pada hal keempat.
Baik, itu saja Pak pertanyaan dari saya.
Kayak gue lebih suka keramaian sih, kayaknya lebih suka ada temen gitu buat latihan.
Oke, nah untuk Sobat Green yang menyaksikan,
Nah, heat wave ini sebenarnya banyak ya dampaknya ke manusia.
Ini terhenti dengan ada satu suara yang memang suara seorang ibu, itu adalah Ibu N.
Bokap gue tuh dipanggilnya Jangkung dulu.
Sini kebanyakan ya turnamen festival gitu ya.